Didampingi istri dan adik kandungnya, Bripka Madi hadir dengan membawa beberapa lembar berkas dan akta jual beli tanah.
Apakah Jakarta Selatan, Timur, Barat, Utara, sampai Pulau Seribu itu.
Benar, kita udah di deskripsi di Instagram karena kita so tau.
Bahwa kelas SMK kelas 12 yang sekarang mau lulus ini.
Semoga juga membuat pemudik jalur darat.
Bisa juga dengan sesama akademisi untuk saling memperkuat.
Budgetnya nggak kecil dong pasti tuh.
Jadi harapan kami juga tadi memberikan kepercayaan diri kepada kawan-kawan tuli untuk bisa berkomunikasi.
Nah, kita langsung masuk ke topik pertama aja mungkin NBA dulu ya.
Dan puji Tuhan sih yang kedua itu kita juara 3 tuh.
Nah, yang menariknya adalah biji besi ini.
Tandingnya berarti cuma lawan Thailand atau gimana sih?
Olahraga-olahraga aja. Udah lu lari berdua doang itu berarti.
Apa yang mau kita sampaikan. Ya udah. Iya, itu
Ke arah kamar mandi, kemudian membantingnya ke lantai dan dilakukan berulang kembali.
Gitu. Anjing kemarin sih gila sih PD-nya, dia nembak di corner. Padahal itu secara.
Kenaikan cukai rokok elektrik disambut baik oleh produsen hasil pengolahan tembakau lainnya.
Ternyata ada cendol, ada agar-agar, dan juga cincau.
Setelah menang, jalan ke ruang ganti itu rasanya melayang.
Ibu, kita akan membahas sebenarnya apa yang menjadi penyebab inflasi bahan pangan per Februari 2024 telah melampaui tingkat kenaikan dari gaji ASN, Ibu.
Bisa dikatakan ini adalah teknik menyetrika.
Jadi istilahnya mengkritisi dirinya sendiri.
Menurut saya sih nggak ada masalah, Bu Sridin ya.
Yang disajikan dengan balutan kelapa parut.
Adanya prediksi tersebut, maka pemerintah sudah bisa.
Topik terakhir mungkin buat teman-teman semua ini yang paling sibuk ya.
Belum main, cuma dia ngoceh-ngoceh gitu-gitu aja.
Tim ses juga dilibatkan.
Bolden bagus nembak, Bolden bisa tembak 3.
Jadi soal anggaran negara juga ada keberpihakannya kepada petani.
Untuk menyalakan bara api yang ada di arang ini, ternyata lumayan pegel.
Tadi saya melihat sudah ada pembatasan nih, memang nggak boleh 100% ya, minimal paling tidak 50%.
Sejumlah peserta menghadapi persoalan distribusi teknologi dan inovasi.
Di pelosok dusun, Desa Putat Gede, Kecamatan Ngampel.
Gue sebenarnya udah excited banget sih pengen playoff kan bentar lagi soalnya.
Satu hari sebelum agenda penetapan calon peserta pemilu, dua orang kuasa hukum yang mewakili laporan sejumlah anggota KPU daerah mendatangi KPU Pusat.
Sebenarnya tidak terlalu susah, jadi dia bisa.
Untuk mengawal dari data-data pribadi.
Apa tradisinya di sana nggak boleh keluar Papua atau gimana?
Bahwa pertahanan dan keamanan itu misalnya jangan diidentifikasi hanya dengan pendekatan pendekatan militer.
Air bersih di rest area karena jangan sampai.
KPK sampai hari ini pun belum bisa mengkonfirmasi.
Mungkin itu alasannya mereka melabuhkan pilihan ke Prabowo.
Berarti lu pacaran dulu dong nih kalau gue liat-liat nih.
Melihat dan berharap bahwa.
Prediksi quick count semua lembaga.
Atas pertanyaan saksi Ferdy Sambo tersebut, lalu terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu menyatakan kesediaan.
Nggak tahu kualitasnya gimana, hasilnya gimana gitu.
Ini ada intervensi tidak dari segelintir orang?
Cuman aku belum tahu nih hasilnya gimana.
Pertama kali jalan-jalan lihat ini kayak viral nih kali ya.
Ini pemain-pemain harus fokus untuk
Atau pasangnya air laut yang ada di kawasan utara.
Soalnya kan kalau kita mah sebagai penonton kan cuma taunya kan aksesnya lewat situ ya.
Dari 1 kg besi ini bisa dibuat 3 sampai 4 buah arit. Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Besi-besi ini nih yang di mobil bekas ya. Di mobil-mobil yang bekas sudah tidak terpakai, plat-platnya nih.

Dan tamu kita di episode kali ini.
Election, Mas, di mana kelompok-kelompok universitas Ivy League di Amerika juga sudah mulai protes begitu.
Terutama konsentrasi di bidang ekonomi.
Karena ginjalnya tidak bisa memproduksi urin.
Masa pendukung para relawan sudah berada di sekitar KPU.
Yang kemarin diomongin itu ya bisa benar juga.
Kalau dulu di pelatnas kayak sekarang nggak ada sistem promosi degradasi nggak?
Wah, Sumul ini harus jadi ini juga nih.
Prosper juga ada komen kan kayak.
Ya, sekitar 40 menit sampai sejaman lah.
Bukan sebatas konteks jalan-jalan saja.
Ya, dengan anak-anak, orang-orang dewasa.
Kali ini saya akan ajak Anda untuk berbincang bersama dengan teman saya nih, ada di sebelah saya.
Dari segi scoring di bawah ring sih menurut gue.
Kegiatan ini adalah kegiatan mengamati atau mempelajari atau hanya mengagumi.
Dan untuk biayanya juga tergolong murah.
Di silat itu kalau tidak salah mereka yang legal untuk diserang itu area badan.
Atau lembaga di tingkat nasional untuk misalnya tadi.
Jadi serasa-serasa daun itu yang menghasilkan amonia ini.
Sebab kami dari korban berdarah kami
Veteran atlet Indo kan biasanya gitu tuh.
Nah, orang tuh kalau olahraga sepeda aja, sepeda itu kan lebih low impact ya, beban di lututnya lebih rendah.
Terus 4 tahun kuliah di ITHB.
Kemudian pada Oslo II itu terbentuk ada wilayah A, B, dan C begitu ya.
Kondisi terbaiknya. Tapi ya Filipina is a Philippine gitu kan. Kita nggak pernah menang sama mereka gitu.
Tumpukan bata dan kayu ini adalah sisa-sisa rumahnya yang masih bisa ia selamatkan.
Selengkapnya, dengarkan episode bareng Nixon Damara Gosal.
Nah, puncak konfliknya itu terjadi di musim rambutan.
Terus di pelatnas kan nggak prioritas, kan ada apa ya kayak.
Ada tanah sawah, kalau nggak salah 300 bata lah, panen lah bangsa.
Kali ini saya belusukan di Kecamatan Bumiayu.
Nah, yang menjadi perdebatan, yang menjadi latar belakang adanya aksi massa ini ribut-ribut mengenai rekapitulasi suara, penghitungan suara.
Di mana dalam piagam kerjasama itu jelas.
Pada 2018, tim peneliti juga membawa sampel air dari beberapa sumber di Petirtaan Jolotundo.
Ketua KPUD Depok pada Kamis mengatakan dalam aplikasi Sirekap ada kekeliruan dalam jumlah dalam kotak rekap.
Kalau di sektor ini ya.
Menurutnya, toxic relationship bisa terjadi di mana saja dan antara siapa saja.
Kita gak lihat si cutting-cutting kayak si Govin.
Cabut, Pak, regulatornya dibuka. Saya cabut.
Pengalaman baru sebagai barista ini ia mulai dari tahun 2021 saat dirinya pertama kali bergabung di Kaleb.
Karena sampai dengan saat sekarang ini.
Secara filosofis menggambarkan dunia atas, dunia tengah, dan dunia bawah yang merupakan satu kesatuan dalam entitas kosmos masyarakat Lombok Utara.
Itu juga ada faktor itu juga mungkin gitu ya.
Maka anggaran ini sebetulnya bisa disusun dengan konsep mingguan.
Bagaimana Anda melihat kondisi minyak yang sangat
Kayak pemain-pemain lokalnya tuh malah jadi kurang pede gitu buat attempt.
Nah, oleh karena itu saya ingin menegaskan bahwa.
Kemudian kantor wilayah BPN Provinsi DKI Jakarta dan Jasa Raharja.
Waktu itu kan pernah masuk di Spire Academy tuh.
Kasih linknya di bawah ya. Oke, siap. Link podcastnya.
Begitu antara kota dan juga perdesaan.
Senada dengan BMKG, peneliti oseanografi.
Tentunya bagi Anda yang suka selfie, tempat ini yang sangat cocok untuk Anda.
Nah, kalau gue tuh masuk kuliahnya emang DKV.
Yang biasa disebut sebagai laguna.
Nah, saya ngerasa hubungan sama pemain ini penting sekali.
Mulai dari mencuci linen, pillowcase, hingga handuk.
Yang terputus akibat tidak adanya kompetisi offline selama pandemi.
Gue sih gak terlalu.
Kebanyakan para ahli-ahli satwa liar ini adalah dari luar.
Mata pencaharian yang cocok apa?
Jadi pas ngebangun rumah ini.
Tapi belum ada target bahwa dengan investasi dengan nilai segitu.
Dan negara asal investornya juga bukan hanya Tiongkok, tapi juga ada Singapura, Hong Kong, bahkan Jepang pun sekarang sudah menyasar pada juga industri logam dasar.
Waktu itu anak-anaknya masih SMP semuanya, masih SMP, lawannya SMA.
Ya kasih spare waktu untuk disinfektan segala macamnya kan pastinya kan.
Bumbu dasar ini akan ditambah beberapa kilogram rempah yang telah digiling.
Sekitar 30 kg rempah digunakan setiap hari.
Iya, belum sempat uji coba. Ini masih latihan-latihan. Belum ada game-gamean gitu, masih fundamentalnya gitu.
Karena dalam banyak kasus misalnya sekarang.
Satu patella ini bisa untuk disantap berlima loh.
Dia. Iya. Dan kemarin sayang juga top score dia kemarin 25 poin gitu. Top skor juga kan ya?
Yang rutinitas harus bolak-balik melakukan PCR ataupun rapid test.
Pak SBY bertanya kepada saya pada tahun 2004, apa yang kita mesti lakukan adanya tsunami.
Ini banyak sekali memunculkan reaksi yang beragam dari masyarakat.
Baik sencha maupun tencha dipercaya berkhasiat bagi mereka yang sedang diet.
Nah, ini adalah jembatan Srandakan yang berada di jalur selatan Pulau Jawa.
Dan tentu seluruh jajaran dari Kejaksaan Agung yang hadir, dari tentu BPKP dan Kementerian BUMN.
Inilah konsep yang ditanamkan pendongeng Aryo Zidni dan keluarga.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal Kementerian Kesehatan Oscar Primadi menyebut vaksin COVID-19 buatan AstraZeneca sudah disuntikan di Jawa Timur.
Cukup bagus gitu. Makanya kemarin sih gue lihat.
Dan itu pilihannya kan jatuhnya ke Yuda sama ke Derek gitu kan.
MPV dan LCGC datanya stagnan.
Plastik pertama itu buat nanti ungkepan bebek.
Masih jauh untuk menerapkan teknologi seperti itu kan.
To be just 1.75% this financial year and 2% next.
Program di sini sih kayak prep school biasa sih, kayak ya.
Bisa jadi, bisa jadi.
Supaya orang tidak ragu untuk wisata ke Pantai Sawarna.
Yang dinilai garam kita ini kualitasnya tidak mampu untuk garam industri.
Kok nggak greget gitu ya di saat latihan, ngerti gak?
Tapi tempat ini cukup unik bisa dikatakan.
Mencoba menjatuhkan saya itu titik terendah.
Mungkin karena kita dari Kudus.
Tapi sebelum itu kita bakal ngobrolin dua topik menarik lainnya.
Lebih ke webinar kayaknya tuh, Bo.
Untuk kedua kalinya, gelaran Ride Venture kembali dihelat di wilayah Bandung Raya pada Sabtu pagi hingga petang.
Warga yang mengantre menimbulkan kerumunan dan tidak menjaga jarak.
Jadi tendensi pengguna media digital kadang-kadang.
So susu, and then whipped cream, campur-campur.
Akan tetapi, mengonsumsi oyek harus ditambah dengan protein nabati maupun protein hewani agar bergizi.
Ketidakpastiannya itulah yang menjadi kepastian.
Tak hanya terkenal dengan bukit dan sabana.
Captionnya Pak Erick sih kita ya mau.
Penetasan burung maleo tidak memerlukan proses pengeraman oleh induk ataupun inkubasi.
Benar, benar, benar. Berarti kita bergeser ke tim yang Jawa Tengah nih.
Dan seperti yang saya sudah sampaikan, bagaimana acara ini juga melibatkan masyarakat.
Oke. Heeh. Lapangan, terus emang tim gue
Khususnya karena sulitnya mengelola.
Kaesang Erina yang akan digelar tanggal 11 Desember mendatang.
Atau 2 tahun setelah abangnya juara Piala Thomas.
Sensasi perjalanan malam ke tempat angker bersama komunitas Semarang Angker.
Untuk memungkinkan paling tidak memasukkan dulu akses bantuan.
Iya, itu yang maksud gue yang bisa menghambatnya di posisi itu sih.
Malah beberapa tahun belakangan top first pick nggak secemerlang karirnya dibanding yang top yang agak jauh.
Soalnya visa aku yang udah ada sama teman.
Dan yang keempat adalah sanksi administrasi berupa 2% dari pendapatan yang dihasilkan oleh pelanggar tersebut.
Untuk menarik orang-orang.
Salah satunya adalah pemerintah fokus dalam pendampingan, baik itu dari Diskoperindag, packagingnya itu harus lebih.
Selamat pagi Mbak Prita, apa kabar Mbak?
Iyalah, gue seleksi sama senior gimana lu?
Terutama tenaga kerja usia muda.
Pemberitaan kita sudah punya lembaganya sendiri.
Kalau misalkan sekarang kan diberlakukan kalau sudah tiga tidak perlu PCR, tidak perlu antigen.
Di game pertama lawan Malaysia kan dia kan.
Gue kalau ngandelin Gaby Sofia terus mau sampai kapan gitu. Soalnya Gaby juga udah punya umur juga.
Ibu-ibu langsung jongkok.
Kita sharing tentang kompetisi ketika dia di Amerika tuh.
Raga tak bisa berjumpa, namun.
Pertama, saya mau makan di Remas Rames yang berlokasi di Kelapa Gading.
Termasuk para migran yang menjalankan lebih dari sepertiga usaha kecil di Australia.
Itulah makanya kenapa kita sebenarnya harus ikut mengawasi dan juga menjaga, karena hak surat suara yang sudah kita coblos itu akan terus dioper hingga nanti ke pusat, ke KPU pusat.
Le, tapi apa yang pertama kali ya, lu yang ada di benak lu pas nyentuh kaki lu di Jakarta tuh apa yang lu rasain pertama kali?
Dan beberapa, kalau kita ngomongnya, dan beberapa quote unquote street legends lah.
Digigit tuh masih membel.
Sebelum terjun memanen kerang, sejumlah peralatan sederhana digunakan.
Waktu pertama kali si Jen nawarin ke gue tuh.
Tapi juga jangka waktu kredit dan plafon kredit.
Bukan berarti dia udah pensiun berhenti nggak main basket segala macam.
Pengoperasian jalan tol ini akan memecah kemacetan di Jalan Lintas Sumatera.
Mungkin ini bisa dimaksimalkan untuk mengisi kekosongan yang kemudian.
Ngasih sinyal ke kita kalau ini tuh bakal.
Biasanya ada Mas Amiruddin Surmin.
Proses pengasapan biasanya dilakukan pada malam hari.
iya dan yang gue concern nih ya kan kayaknya kalo misalkan dibanding lawan korea waktu itu sih bagus banget korea gitu man
Tapi kita melihat bahwa penolakan penolakan terhadap agresi Israel ini ke Palestina.
Kalau kemarin kalau kita lihat data itu pertumbuhan suku bunga memang relatif berada pada angka untuk sekitar 9,7 di kuartal ketiga ya.
Jadi entah biar bayaran seberapapun.
Kalau dia merasa tidak bersalah, dia bisa sampaikan sanggahan itu.
Arki pun gue lihat dari beberapa highlight.
Edwin aja sekarang lu ngeliat tuh badannya kan.
Kalau saya buat begini, sakit.
Tapi kan maksudnya dia berada di satu tim gitu loh.
Belum ada updatean lagi dari Big Nah, ini
Yang terbaru yaitu Melkor Group Indonesia.
Ini tanggapan dari partai Anda seperti apa?
Menurut gue, kalau gue pribadi gue ini sih menantikan ini sih trade-nya John Wall sama Russell Westbrook sih ya.
Warga Sumba Barat lainnya, Daniel Pairikas, juga merasakan hal yang sama.
Kalau mereka tidak mengajarkan anak-anak mereka, tidak mengajarkan siswa-siswa mereka bahasa Indonesia, atau siswa-siswa Australia tidak belajar bahasa Indonesia, maka mereka akan tertinggal di masa depan.
Ataupun kalau kita misalkan datang ke pasar tradisional.
Dengan teknologi sakti, dengan rudal hipersonik, senjata cyber, sensor kuantum, dan sistem senjata otonom.
Gitu. Ini sebenarnya udah cukup aman sih.
Atau 2015 sempat yang kayak.

Amanah dengan memegang teguh kepercayaan yang diberikan melalui perilaku integritas.
Kami akan bahas bersama Ubaid Matraji, Koordinator Nasional JPPI.
Mengingat pada kasus ini ada 11 orang laki-laki.
karena kami mendahulukan dana pensiun sesuai dengan keinginan kami
sedikit lebih sedikit lebih
Nuju rampak, nuju koneng, lebai ku cai.
Nah, setelah itu ya diterima. Padahal sebetulnya mah saya juga memang aturan mah memang nggak mau lah gitu segitu.
Sudah selesai, sudah beres, tapi bukan berarti semua pekerjaan sudah selesai dilakukan pada hari ini.
Penentuan material, hingga penununan dengan tangan.
Kulit kerang dibelinya dari pengepul dengan harga Rp70.000 per kilogram.
Padahal mereka kan mahasiswa gitu.
Saat membangun rumah mereka di kawasan Bogor.
Kasih brief, bulan ini.
Semua orang kan punya mimpi yang sama.
Nah, terus tiba-tiba saya dapat tawaran malah jadi guru olahraga.
Kita di basket kenalnya kan ngebom bom gitu.
Akhir-akhir Desember kalau tidak salah ke sininya.
Jadi pas gitu, kebetulan.
Bekerja sebagaimana mestinya atau jangan-jangan.
Komir harus berpacu dengan waktu dan panen sesegera mungkin.
Nah, itu pertama kalinya UPH tembus ke nasional. Nah, 2005.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pak Agus dan Pak Kus juga harus menuruni lereng terjal sedalam lebih dari 100 meter.
Kalau kita lihat itu akan diperlonggar oleh mereka gitu ya, supaya mereka bisa mulai dapat pasokan dari Venezuela.
Dan ternyata betul beberapa hari ini juga sudah terjadi kemacetan ya, walaupun masih jalan ini.
Nah, tapi kalau kita melihat.
Artinya ini salah satu model bahwa di mana penegakan hukum terjadi.
Proses pengasapan pisang tak boleh dengan api langsung.

Tentang keadaan atau situasi, yaitu membubungnya harga-harga dewasa ini.
Kalau yang lain sih mungkin tempat-tempat yang lain udah settle ya mungkin.
Jadi untuk memastikan si telur ini nggak pecah.
Karena rasanya yang lezat dan harganya yang murah.
Dia gitu. Podcast gitu lah. Gitu.
Salah satunya kalau kita lihat memang pada saat itu The Fed sendiri.
Setiap periode pemilu itu pasar menjelang pemilu.
Iya, soalnya emang lagi nyari projected pick, soalnya Spurs kan nggak pernah dapat projected pick ya.
Udah bersih rapi, dia tahu pulang sendiri.
Tunggu ada tanda tangan.
Dua game dari sisa pertandingan. Dua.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
Baik yang melanggar, ya warga yang melanggar.
Karena kalau dari back rankingnya para pemain-pemain Inggris itu kita masih lead ya, masih leading ya.
Kemudian kalau kita bicara mengenai 3600 sebelum Masehi.
Juga ada sirup jeruk.
Nah, jadi di sisi lain tentunya pemerintah juga telah berhitung ya.
Kasus-kasus yang waktu itu kan.
Karena gue waktu itu lama kompetitif di situ,
Pesawat setelah kembali harus kita siapkan.
Emang dari gennya udah tinggi tinggi ya berarti ya?
Harus disadari bahwa PDI.
Kembali lagi gue bilang kemarin sempet di grup juga, ini buat teman-teman muda-muda semua.
Selamat sahur semuanya di Indonesia.
Emang lu sebelumnya belum ada rencana pulang atau gimana?
Saya jadi mau kayak gitu.
Bisa pesan kopi, pesan teh, dan juga makanan-makanan lainnya.
Pemenang salah satu kontes kecantikan internasional ini mengaku pernah mengalami iritasi cukup parah pada kulit wajahnya.
Ketiga, Sawarna ini dulu dari sepanjang sungai Cisawarna.
Kalau Vincent berarti Yuda sama Derek.
Health, delivering better, stronger aged care.
Nanti kalau makanan yang masih lebih sedikit ya dikasih ya.
Tapi kalau kita bandingkan dengan Omikron,
Udah ada, jadi udah ada ini sih. Terus sama les juga kan, les. Jadi susah ini sih, susah ngatur kapan join, mau join bareng mereka kalau diundang.
Wisata minat khusus ini berjalan dengan baik, harusnya tidak ada masalah ya kekah itu main atau makan tanaman mereka.
Saya kira ketika Presiden Jokowi nonton acara kita ini ya.
Yang bimbing dia sampai.
Yang harus dipikirkan begitu ya.
Tapi dikeluarkan dulu semuanya, dihitung dulu jumlah surat yang ada di dalam sini, kemudian dicatat.
Mungkin emang culture di Jogja juga belum siap menerima gue yang bener-bener mungkin bisa dibilang Americanized banget ya. UGM.
Memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Terus yang kedua si Ibaka sih, Ibaka juga.
Varian of concern. Kalau kita melihat kemarin.
Yaitu titik selam Princess Mahena.
Dalam sehari, Soto Gragot menghabiskan 200 sampai 300 kaki sapi untuk dihidangkan.
Terutama yang paling dikhawatirkan kemacetan adalah di jalur darat.
Eh, tapi by the way kan setau gua ya.
Tapi kalau kita melihat hari ini atau sore tadi tidak didampingi oleh presiden untuk mundur.
Seperti acara-acara adat yang sudah ditentukan dan juga seperti hari-hari besar Islamnya.
Seperti yang tertuang dalam RPJMN, Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional tahun 2020 hingga 2030.
Iya. Berantakan. Tar dulu. Berantakan. Tar dulu.
Seandainya tidak ada sosok Bu Sri di desa, kita melaksanakan vaksin juga ini agak.
Ngapain? Lu masuk roster ngapain jadi pemain binaan gitu.
Dan itu juga karena sudah sesuai dengan suhu yang baik untuk penetasan telur.
Untuk atlet top level itu biasanya.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk. Since baby on baby, ain't nobody drop shit.
Ngelihat kalau Bangka Belitung ini punya squad yang kuat banget sebenarnya di PON.
Menunya juga harus bervariasi, harus dijaga juga kebutuhan proteinnya.
Antara wartawan dan pimpinan redaksinya itu berbagi biasanya.
Tapi kalau Anda boleh gambarkan kembali potensi angin puting beliung seperti apa, Pak?
Itu berarti bagian dari ekspektasinya Mas Burhan ya?
Soalnya kan kemarin kan kita juga dari semua tebakan kita nggak ada yang nyebutin ya sama sekali ya.
Tapi Koko by the way rumah di mana sih kok?
Plastik yang digunakan untuk membuat kaki palsu adalah jenis polietilena atau PP.
Apalagi di masa PMK, masyarakat masih ragu-ragu memilih hewan kurban.
Berarti sistemnya ini nanti pada setelah dihubungi oleh pihak Kementerian Kesehatan.
Yang dia sempet ikutan nangis juga gara gara lu ya.
Iya, Chan, Chan. Perlu diingat juga, Chan. Perlu diingat juga ya.
Terutama banyak pesawat-pesawat kepala negara yang akan masuk ke Bali ya, ke Bali.
Keterusan sampai ya sampai seterusnya gitu.
Dan yang paling digemari oleh para pengunjungnya.
Tapi kok by the way itu SMP koko dulu di mana kok Jakarta?
Pembicaraan di Gerindra. Kita tahunya ketua umum kami.
Sejatinya fungsi sumur resapan adalah untuk menjaga
Dengan sumber daya air, dengan dinas LH dan lain-lain.
Kendati demikian, WHO menyatakan varian tersebut bukan ancaman dan saat ini dalam pemantauan.
Agar warga binaan merasa lebih bahagia dan mengurangi stres.
Cuma menurut gue agak lebih baik lah. Kemarin ya, terutama yang kemarin gitu.
Ini belum ditambah dengan para pemudik yang akan menggunakan transportasi umum.
Gulai paki siap disajikan kepada pelanggan selagi hangat.
Yang lain adalah misalnya ada permintaan untuk istrinya bisa datang beberapa bulan yang lalu.
Dan ketika viral, orang-orang pun akhirnya semakin.
Pada tahap ini yang terpenting adalah santan meresap dan menyatu dengan beras ketan sebelum nantinya beras ketan yang sudah dicampur dengan santan ditanak lagi hingga matang.
Abo terakhir ngeliat Instagram Coach Eman, Coach Eman kayaknya tiap hari ya.
Nah, kira-kira tujuannya apa ya? Biar apa ini pakai kapas ini?
Dan kami masih terus melakukan investigasi termasuk menyelidiki apakah peran intoksikasi.
Ya lolos juga tetap kan hari ini gitu.
Pas satu titik di tahun 2020, 2019 akhir.
Memberikan yang terbaik lah buat Indonesia.
Dari para warga pengungsi atas kesehatan mereka seperti kanker dan masalah kesehatan mental.
Cuman kemungkinan Trans Jawa ini yang akan terjadi nih banyak diskresi-diskresi seperti ini.
Kita belum menemukan, tapi paling tidak dalam diskusi kita kepada.
Zaman dulu tuh ada namanya judulnya Sahabat.
Proses penambangan nikel akan dilakukan di Maluku Utara.
Terus final lawan Malaysia kan.
Jadi di sebelah sana nanti kita lihat berapa watt yang dihasilkan.
Cuman kalau pas di lapang kayak mending diem aja lah pada salah ngomong.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Iya, lebih suka dribble. Apa?
Dan tidak memihak salah satu calon.
Jadi kan kalau kereta itu dihapus, nanti kayak orang yang lansia kayak gitu kayak bingung kayak gitu.
Angkatannya Yobel kan jarang yang gede juga tuh.
55. Tapi dua-duanya belum rezeki ah, kumaha?
Satu bulan jelang G20 Bali Summit, persiapan terus dimatangkan dengan beberapa stakeholder.
Benar. Sama sama dia.
Inilah prospek kilo emas pembawa cuan.
Saya lanjut ke adonan kue keranjang yang telah selesai difermentasi 2 pekan lalu.
Kalau selesai nilang mereka semua, baru pesepedanya bolehlah diterapkan aturannya.
Saya kan udah, beliau juga pasti sudah sering menjadi saksi.
Mereka yang seposisi aku itu pemain dua, pemain tiga.
Nah, gue belum tahu yang mana gitu, yang namanya Temi Setiawan tuh.
Masyarakat yang hendak mudik ke Pulau Sumatera dapat melalui banyak jalan alternatif tahun ini.
Iya, jadi memang hak angket ini bisa jadi.
Ntar apa namanya, dilihat dari sudut pandang yang lain, masa orang nggak boleh cheating sih, itu kan dan segala macam gitu.
Tapi kan banyak juga nih cerita nih dok.
Ini berarti tinggal diapain ini? Diram dulu berarti ya?
Ketika menulis berita-berita advertorial atau ADV.
Ada event Go Basket yang dilakukan di Cirebon.
Ya, terbukti, baru kita merasa.
Pembangunan industri baterai kendaraan listrik juga dapat mendorong penyerapan tenaga kerja yang besar.
Jembatan Infinity Link Bridge pun ramai dicoba oleh pengunjung.
Misalnya untuk satu putu Belanda ini isi 10, berapa harganya, Bu?
Yang harusnya dia sacrifice fall kan maksudnya.
Jadi ketika kemudian dalam kapasitasnya sebagai presiden misalnya.
Sampai SMA dapat beasiswa di Semarang.
Terutama ketika PDIP berkuasa dan ketika Jokowi itu menjadi presiden.
Ngambil dari tim UKSW nya kan berarti beberapa?
Siapakah yang akan mengisi dua tempat tersebut?
Tetapi juga soal cara.
Itu IBF sangat sangat berpihak.
Atau kaki palsu untuk Suminasa.
Yang posan Steph Curry yang di Twitter.
Jadi yang sudah siap silahkan mulai gitu kan.
Mau umurnya 10 tahun, mau 12 tahun.
Meski begitu, minimnya fasilitas bagi wisatawan masih menjadi tantangan bagi pemerintah daerah.
Ini kalau gue ngeliat mereka berapi api mulu ya kalau setiap tanding ya.
Oh, ini ada banyak yang nggak tahu juga.
Kenapa kok belum bayar gitu.
Jadi berbanding terbalik gitu loh.
Peneliti telah memberikan bukti hasil penyelidikan itu.
Dia mainnya kan bener-bener kayak eksplosif segala macem kan.
Tiap-tiap daerah itu ternyata isyaratnya juga berbeda. Gitu kan. Memang itu.
Kemudian ada Zionis, ada Yahudi begitu.
Dan sama-sama tahu hasil survei pasangan Ganjar Mahfud disalip oleh pasangan Amin.
Lantas bagaimana keadaan warga negara Indonesia di sana?
Biasanya itu kalau 2 ton itu paling banyak.
Nah, di tempat ini ada produksi oyek.
Kuah karinya ini direbus berapa lama dan apa aja sih Mas, mengandung apa
Terasa klasik ya, terasa.
Untuk bisa mempromosikan bahasa Indonesia di Australia.
Huta Barat dan menjelaskan.
Politik luar negeri kita adalah alat untuk negosiasi terhadap dunia luar.
Itu kumaha superior gitu teh?
Ada yang menyerang secara pribadi.
IBL gajinya mandek 6 bulan, 7 bulan.
Kalau nggak dari teman-teman kecilnya tuh gitu.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi ya.
Aku nggak selesain semester 8 ya akhirnya. Semester.
Berarti ini pertandingannya ada penentuan malam antara Amartha Hangtuah lawan Prawira Bandung.
Ini dalam persiapan rangkaian acara pernikahan.
Wilayah di Sulawesi Utara ini dijuluki sebagai Mutiara Gerbang Teluk Tomini.
Ini bagian yang penting juga untuk memberi ucapan selamat Idul Fitri.
Asal Kediri, Jawa Timur yang sudah cukup dikenal.
Kuliner sebagai menu santap siang. Di salah satu rumah makan bebek Madura yang berada di kawasan
Mau 3 second, 3 second kan nggak ada tuh baju 3 second.
Huta Barat dengan skenario-nya.
Itu yang hal simple yang saya selalu nggak bosen-bosen untuk mengedukasi itu gitu.
People with six-figure incomes.
Dan juga sebagian juga kita masukkan ke pendapatan desa.
Baik, memang diprediksi bahwa akan ada kenaikan dari mudik tahun ini.
Sholat berjamaah, tarawih sama keluarga.
Selain membudidayakan apel, kebanyakan petani juga berternak sapi perah.
Yang kedua, kalau mau jujur sebenarnya tema debat besok itu adalah sangat familiar dengan Prabowo Subianto.
Dan itu juga yang akan dibawakan oleh Anies Baswedan.
Terkait pembebasan pajak, ya, kemudian juga kemudahan terkait impor bahan baku.
Misalnya memakai topi, kemudian kacamata, masker wajah, hingga pakaian tertutup, dan juga SPF 30.
Apakah memang cerminan sikap digital users itu memang cenderung berbedakah atau bagaimana?
Jadi November atau Desember tuh baru gabung mereka.
Kalau namanya pada saat puncak itu tidak ada antrian itu tidak mungkin ya.
Ada cumi, ada mie, terus ada kering kentang.
Artinya betul-betul dikawal betul protokol kesehatan.
Sehingga harus dijadikan tempat pulang yang nyaman.
Bagaimana kondisi terkini para WNI ini?
Jadi di beberapa negara bagian.
Dan mengikuti kegiatan-kegiatan mereka secara full.
Jadi selama masih bermanfaat, insya Allah saya akan terus berkarya.
Yang pertama saya memasukkan dulu bubuk jelinya ke sini.
Pada tahun 2023, pemudik yang akan melalui jalur udara dan juga laut.
Soalnya kalau misalnya pemain SM sih gue liat Rivaldo, Coke sih pada ngupload.
Dari partai B itu saya terima.
Dan kemudian kalau kita mau memulai.
Atau misalnya bank-bank kecil yang menaikkan dulu?
Material itu namanya biji besi.
Tentu dampaknya adalah bank akan menyesuaikan juga secara perlahan.
Gorengan yang keluar khas hanya.
Spurs dia masih terus, dihadapin masih terus.
Karena itu terdiri dari bambu.
Nah, ini langkah preventif, itu yang pertama.
Mas Kurnia, kalau membaca statement dari Maki yang menyebutkan
Walau begitu, hotel yang rata-rata 40% didatangi wisatawan domestik itu tetap menyiapkan suguhan bernuansa tahun
Yang menjadi salah satu pelopor diving di Kabupaten Bolsel.
Sebagai tuntutan dari lingkungan.
Ya, gimana gimana, lanjutin aja, Mbak ini.
Belum saatnya aku jawab kayaknya sih.
Kemudian di Western Australia ada Western Australia Indonesian Language Teacher Association.
Diduganya paling utang bank.
Dan percaya atau nggak percaya, sebenarnya kalau kita bicara intensitas,
Kalau NBA kan justru pemain yang bagus banget.
Operasi itu bukan abis itu selesai kan?
Setelah itu, masukkan cabai rawit, saus sambal, dan bumbui dengan garam, lada, dan kaldu ayam.
Dengan pilot yang bisa dilakukan.
Bagi negara untuk mengambil tanah masyarakat.
Emang itu tahun lalu? Justru 2018. Oh.
Peter Gontha mengisahkan tentang masa sulit yang pernah dihadapinya.
Di dalam pasal dalam Undang-Undang ITE tentang peranan pemerintah kan diberikan kewenangan untuk melakukan preemptif.
Yang benar-benar saling membangun gitu.
Semoga denger juga sih. Iya.
Nonton sampai, dengerin sampai akhir ya.
kita bisa melihat kawasan adat yang berbeda dengan pemandangan pemandangan
Ya, dengan SAS ini ibu-ibu bisa ikuti kegiatan-kegiatan yang ada di Sorong maupun kegiatan yang di bulan-bulan yang lalu, di bulan.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Katanan can aya katangtosan itu.
Apakah betul seperti di Gambia ya terkait dengan obat-obatan ethylene glycol?
Masih bangun chemistry lagi nih pasti ini.
Jadi penanganan yang tepat, manajemen akut pada cedera itu masih penting banget untuk dilakukan.
Yang di mana metode samplingnya ini begitu rigid ya.
2 jam berdiri, petugas saling bergantian menjaga.
Gue kira ada salah satu yang lebih menarik dari ini.
Besi baja harus ditempa minimal dua orang untuk mengejar target produksi.
Koko kasih kelasnya gitu. Sama.
Setidak-tidaknya melakukan kewajiban pendaftaran sistem elektronik.
Minimal udah ada pemetaan, oh pemain ini begini.
Jadi si Nate Robinsonnya udah bilang, Bo.
Ternyata di potensi bawah laut Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan itu.
Tetapi bagaimana kita merasakan.
Apalagi kita lihat kan kasian juga ya si Azadian Praditya, si Indra gitu tiap.
Sekarang adanya peace and love gitu.
Gurih, gimana loh, beda dari yang lain.
Dongeng dari pasca bencana ke pasca bencana yang lain.
Sandi Keceng belum tahu. Pasti.
Kemudian data terakhir yang kami temukan.
Termasuk membimbing Hanapi dalam pelestarian burung maleo.
Dan ini mungkin masuk ke topik terakhir ya di hari ini.
Sedikit kesalahan saja bisa bikin rugi.
Tentang pengadaan tanah bagi pembangunan untuk kepentingan umum.
Dan bila perlu kita bisa gratiskan kepada siapa pun karena bahannya dari sampah.
Dan proyeksi Anda bagaimana dengan KPR floating rate ini akan mencapai berapa persen, Pak?
Netizen itu kan tahu ada.
Pak Hermawan, selamat pagi. Apa kabar Pak Hermawan?
Berarti Hengki Laka itu hidup dan lahir di kota paling timur Indonesia, Merauke.
Pengadilan Negeri bahwa tidak punya tanggungan utang, surat keterangan bahwa yang bersangkutan bukan terpidana.
Kemudian transitnya berarti di Istanbul dong.
Jadi kita sore, kita pribadi sih langsung pulang lagi Surabaya, yang lain.
Yang disampaikan oleh Mas Uki ya.
Menjadi pemenang maupun siap untuk kalah. Itu.
Dibanding ketika mereka tidak mendapatkan stimulasi yang memadai.
Atau istilahnya dulu nomor jadi dan nomor sepatu gitu ya.
Itu untuk ngedapetin scholarship kuliah.
Oh, ada nama Temi Setiawan.
Di awal vaksin-vaksin yang muncul itu.
Sudah, memasak sudah, mengemas juga sudah.
Oh, dia main juga tapi pas dbl itu enggak?
Teknik massage itu kan ada.
Tapi jangan salah kalau pemain basket sekarang ngajak gue main basket, ya belum tentu menang juga langsung gitu aja.
Dan tentunya ini adalah tindak lanjut yang dulu kita sampaikan bahwa kita akan secara update terus kegiatan-kegiatan tentang bersih-bersih ini.
Itu kan juga sebetulnya sudah beberapa hal sudah diatur di dalam undang-undang ITE gitu misalnya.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
Tradisi berbuka puasa bersama juga begitu.
Ada yang basket juga gak sih?
Yang mana kemudian data ini seharusnya terbuka untuk umum.
Jika tekanan dilepaskan secara tiba-tiba, maka akan menyebabkan pengereman yang tidak seragam.
Di tingkat hubungan internasional.
Artinya ketika COVID berakhir, ekonomi tumbuh.
Sama seperti yang kita lihat sekarang.
Tapi karena ditambah dengan.
Mesti Pak Pratik nih yang selalu di istana. Ya.
Ada kegiatan doa dari Poro Kiai Sepuh di PKB.
Dan lembut, tahap akhir dari pembuatan bumbu adalah pengayakan.
Kalau mau lihat ini apa target mau sampai gimana juga susah karena kita belum bisa tanding-tanding juga, maksudnya gitu.
Terima kasih Kak Sudirman Said.
Itu malah bisa mendelegitimasi hasil.
Jadi di Desa Sawarna ini ada lebih dari 75 homestay.
Dan kerugian material hampir mencapai 115 miliar rupiah.
Tinggal kita aduk-aduk dulu sebentar.
Dua, cabang tiga, nah itu mungkin pasti Koko rekrut.
Baik, Mas Acu, apakah pabrik sepatu bata di Purwakarta tutup karena memang pemerintah Indonesia kurang memperhatikan sektor usaha, terutama sektor padat karya?
Nah, ini seperti ini harus 3 kali.
Ibadah selesai, warga bersama ketua adat Kampung Aduway bergerak menuju tiga titik penanda lokasi sasi.
Yang sangat kritis terhadap undang undang asli tersebut.
Pernah pakai Flypower.
Melihat potensi yang terus berkembang, pihak Pertamina semakin intens mendukung upaya pemberdayaan.
Itu sih ya hopefully keadaan membaik dan mereka bisa pergi sih.
Jadi saya kira mestinya semuanya sepakat untuk dikaji ulang begitu.
Selain lezat, masakan dengan teh juga sangat baik bagi kesehatan.
Nah, akhirnya tuh tahun kedua gue udah mikir,
Vaksin AstraZeneca bisa digunakan halal dan toyib, dan ini akan kami dorong besok.
Membanting, memukul, dan mencekik leher korban.
menjadi pemimpin di Amerika Serikat.
Sedangkan untuk jalur laut, PT Pelayaran Nasional Indonesia mencatatkan.
Jadi kalau gue tuh nggak dipandang lah sama Abo.
Karena besi baja dapat patah dan mengenai tubuh.
Salah satu manfaat arit disepuh adalah membuat baja lebih kuat, tidak mudah tumpul, serta lebih tahan karat.
Ternyata di gereja itu ada si Jen juga.
Ini kenapa lama sekali, Bung Frits? Betul.
Misalnya kita mengabadikan foto pertama.
Karena saat ini Amerika sudah tidak dukung seperti awal ketika dia.
Ya, beberapa ini ya, apa.
Lebih baik ke mana, terus kayak hatinya tuh di mana gitu kan. Ya.
Awalnya pada 1990-an mereka berjualan keliling kampung.
Pemilih yang menggunakan hak suara.
Untuk terbiasa menggunakan teknologi ini.
Siap. Silakan bekerja kembali, Kakak Beto.
Setelah itu, saksi Perdisambo meminta kepada terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Mendengar ucapan terima kasih dari pasien saya.
Untuk melakukan pengerukan-pengerukan.
Tapi begitu dipotong, ini adalah puding bernama Spiku Brulee.
Yuda sama Firdan untuk masuk ke situ.
Iya, dari pemadam itu sangat cepat sih tanggap juga dari pihak polisian, tanggapannya cepat.
Mengapa keramba jaring apung di Waduk Jati Gede dilarang?
Kalau semua instansi teknis yang

Serta persoalan yang ada di Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Orang lagi memperdalam misalnya apa ya, tusuk jarum.
Dan kita juga masih rekaman lewat aplikasi Zoom nih.
Iya, karena yang kita nggak boleh berkompetisi dengan orang lain, tapi kita harus berkompetisi dengan diri kita sendiri.
Jadi kalau prediksi hujannya cukup ekstrim, kami sudah bisa memperkirakan beberapa kelurahan RT RW di Jakarta.
Kami sudah bicara dengan Panglima Egianus.
Selama Indonesia memegang presidensi G20.
Sering-sering kasih arahan juga.
Registrasi dilakukan di res area kilometer 10 Cibubur.
Hunian ini membutuhkan waktu 6 bulan dalam proses perencanaan.
Cara berhadapan dengan kolonialisme.
Rumah ini sudah kosong hampir 10 tahun.
Pesona alam bawah laut yang dimiliki Bolsel juga.
Kan Derek lagi di NBA Academy.
Yang disusun oleh Alex Anifantis.
Jangan pernah tergoda dengan imbal hasil yang pasti.
Kedua, pandemi COVID-19 sangat-sangat mempengaruhi kesiapan pesawat, Pak.
Dan itu aku tahu mendingan aku di Senayan daripada di Rawamangun.
Bareng Jojo juga ya? Maksimal Pinang. Jojo kakak kelas lu berarti ya?
Kita masuk ke obrolan kita, gue pengen nanya deh.
Jadi diperkirakan bahwa dulu ada manusia prasejarah yang tinggal di sini.
Kiri dan kanan sungai dipenuhi pohon nipah.
Gue nggak tahu ya, maksudnya trade yang mengejutkan gitu mungkin belum ada sih.
Jadi kalau tentara, polisi segala macam bisa diajak kompromi lah, bisa ngobrol gimana.
Yang bikin amis tuh yang putihnya.
Proses renovasi rumah dimulai pada tahun 2000.
Ini menurut Mbak Prita apakah tepat untuk mengambil pensiun dini?
Baik melalui paslon mendengar dari masyarakat maupun.
Kali ini episode ke berapa Chan ya? Kelima ya?
Selagi komando itu sesuai dengan perintah Allah dan perintah Rasulullah SAW.
Gak sabar sih ya kalau biasanya main basket.
WNI yang tinggal di shelter di beberapa titik.
Eh, tapi bukti nyata ya, itu Derrick Michael itu awal tahun tuh kurus banget loh.
Dan pemerintah yang instansi terkaitnya.
Tapi kan kalau rapid test kan kita tidak bisa menjamin kevalitan ya COVID atau enggak, ya kan?
Dan kita sebelum kita ngomongin topiknya, kita masih bersama.
Baik, baik. Saya tanya ke Mas Hasan ya.
Aliran air dijadikan sumber tenaga untuk menggerakkan pembangkit listrik tenaga mikrohidro.
Ke depannya harus lebih diketatin lagi karena.
Kalau otot di sininya kaku berarti otot di sininya lemah.
HCD Tanjung Binarean langsung terpapar sinar matahari.
Bagi seorang petugas sebelum melaksanakan tugas di lapangan.
Dan pastinya juga harus memiliki kemampuan komunikasi yang sangat baik.
Dari segi ekosistem sama komunitasnya udah beda.
Setelah Menteri Ingrid Stott menganggap hal tersebut merupakan masalah kesehatan umum.
Oke, Bulcup. Bulcup masih ada tuh.
Maka dia harus menghormati ya.
Bukan SMA justru, kita dulu dulu mulai basketnya.
Oke ya. Oke, sekarang kita keluar.
Tingkat efikasi vaksin Moderna mencapai lebih dari 90.
Di 2014 gitu ya.
Berarti sistemnya ini ya, lu harus kelihatan dulu main lu bagus baru dikasih beasiswa atau gimana tuh?
Jadi saya punya pengalaman langsung.
Coldplay akan berhenti untuk menciptakan.
Terutama media-media kecil di kabupaten maupun provinsi-provinsi.
Sehingga yang dipilih adalah nama wakilnya.
2017. Oh, habis juara langsung?
Itu apakah hal-hal yang seperti itu?
Hidangan-hidangan khas ketika buka puasa.
Melihat minat Arkan yang begitu besar pada bulu tangkis, membuat orang tuanya mendukung keinginan Arkan untuk fokus mengejar cita-citanya.
Nah, akibat dari tidak terjadinya shutdown pemerintah Amerika di kuartal 4.
Mereka tidak punya kewajiban.
Kita juga bisa menjual emas tersebut ke pedagang konvensional.
Maksi yang menyandang tunarungu dan tunawicara sekaligus ini memiliki jiwa pantang menyerah.
Ini langsung gampang banget digigit, empuk banget. Dan rasanya kalau saya deskripsiin,
Jadi ntar kita kasih pertanyaan, eh statement.
Kereta Argo Parahyangan melayani dua kelas, yaitu ekonomi dan eksekutif.
Desa Sumberwudi memiliki 2.800 warga.
Jadinya ya kita bisa bisa come up sih di quarter 3 sama 4 tuh. Salah satunya kan.
Jadi dengan segede gitu tapi isinya cuma 30 sampai 50 gitu. Jadinya kayak
Rabu pagi, pemerintah meresmikan industri baterai listrik terintegrasi di kawasan industri terpadu Batang, Jawa Tengah.
Baru setelah itu kita nyalakan apinya ya.
Mending ke kota yang biasa-biasa aja kan. Yang enak ya. Oh gitu. Udah ke sini.
Dalam proses perdamaian itu hal yang lumrah kita melakukan dialog dengan semua kelompok.
Tapi dengan catatan juga.
Dodonya enak, dodonya manis, dodonya khas dari Kediri.
Gangguan kejiwaan bukan tak bisa kembali atau memburuk.
Soalnya di gambarnya tuh cuma basket doang.
Makanya kita siapin berapa jam pun Bang Andre ngomong kita siapin aja.
Ditemukan di Jakarta, Kemenkes mengatakan hanya menunggu waktu.
Dibanding jalur udara maupun jalur laut.
Misalnya untuk memaparkan visi misi.
Negara hanya membuat charity terkait dengan uang kepada masyarakat.
Sudah hampir satu jam kita berbincang dengan.
Ini yang perlu saya sampaikan terkait dengan kedatangan.
Sarana dan prasarana yang memadai.
Karena itu program Indonesian Goes to School yang kita laksanakan itu akan kita lakukan juga secara masif ya.
Pertama, terapi dengan ragam aktivitas.
10 video FIBA yang lain ditotalin juga nggak nyampe. Nggak nyampe, cuma ada yang gede juga.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, jadi bagi keluarga yang ada di Indonesia yang kehilangan kontak dengan warga negara kita yang ada di Jepang.
Akhirnya kita bareng-bareng mau charity, sama-sama kumpulin dana buat beliin APD buat rumah sakit di Indonesia.
Itu yang terjadi nih sekarang.
Jadi maksudnya yang ingin saya sampaikan, kita belum berani membangun spekulasi apa pun ya.
Dan di situ Amerika sebagai sekutu dari Amerika Serikat.
Terima kasih banyak sekali lagi Prof. Keri Lestari yang merupakan Ketua Komite Penanganan COVID-19 Bidang Farmasi. Sehat selalu.
Iya, soalnya kan emang Pras kan kalah size lah ya. Iya. Setelah di screen gitu, si Muang Bun kayak kosong banget gitu loh.
Nah, sampul-sampul ini nanti kemudian dimasukkan lagi ke kotak suara.
Tapi kelihatannya tidak berisi ya, tidak apa ya, tidak ada.
Senoharyo memulai hobi toys fotografi sejak 2011 silam.
Juara 3 di DIY di Provinsi Jogja.
Ya, cuti bersama ini sangat berpengaruh bagi kami pelaku pariwisata, khususnya dunia perhotelan, sehingga
Jatim memang kebanyakan kayak gitu ya. Tinggi gede.
Tadi kan kita sempat bilang Cak Imin ada yang merongrong nih.
PT Pertamina Patra Niaga berharap menjamurnya Green Energy Station bisa berkontribusi terhadap pengurangan emisi karbon.
Pohon sagu siap ditebang.
Playoffnya dimulai tanggal 23 Mei.
Selain dilewati warga kampung sekitar, juga dilewati warga dari tempat lain.
Tapi ya secara poin Franklin mungkin musim ini lebih oke lah dibanding Nuban gitu.
Eh kok, tapi kalau kembali lagi ke masa mau SMP ke SMA itu.
Seperti yang Anda saksikan bersama tadi, sudah ada kesiapan dari tim pemenangan Anies Muhaimin Iskandar.
Tarik napas sama nge-break point mereka biasanya.
Secara year on year dia memang terkoreksi 3,13%.
Ini juga agak aneh sih sebetulnya.
Itu kan harus dicari gitu siapa.
Apabila ada pesawat yang akan mendarat di Bali dan melewati ruang udara Jakarta,
Yang memang karena dia berpadu, balancingnya itu yang akan dibentuk oleh kemenyan ini. Ya.
Dia namanya ada di timnas elit muda.
Iya tuh, memang lagi persiapan ke Jurda ya.
Kan lu kata lu tadi adik lu masih di Makassar tuh.
Kalau kita ngeliat di luar negeri gini ya, siapa yang terakhir?
As a businessman, as pebasket atau hanya sebagai ini nih, adanya Abigail Cantika nih kayaknya.
Jadi di situ nanti ada international collaboration practice untuk mengawal pasien sehingga lebih optimal dalam penggunaan obat.
Karena memang nantinya si handuknya itu akan mengembang.
Teknisi yang tinggal tepat di sebelah lokasi kebakaran.
Gila, jawaban dia udah langsung nggak setuju.
Berdasarkan Peraturan Pemerintah Nomor 5 Tahun 2024 ya.
Sehingga kemudian setelah itu saya siramkan kembali dan saya serahkan ini sebagai satu bentuk simbol.
Ya, mendingan dulu gitu, Pak.
Nah, maka yang perlu pahami itu pertama adalah usia kita.
Udah gatel pengen keluar-keluar kan, bener tuh. Bener.
Mulai hari Rabu tanggal 1 September hingga 30 September mendatang.
Jadi tiba-tiba langsung.
Kalahnya sama Pelita Jaya sama NSA Jakarta.
Iya, saya udah main prapon kemarin.
Narasi seolah olah PSI melakukan kecurangan.
Lagi mantan pemain baru dilibatkan kan. Iya.
Kalau udah bagus baru bisa masuk kelas D.
Selamat pagi, Mas Aju, bagaimana kabar Anda?
Demikian tadi sebuah laporan tentang penyelidikan terhadap kenaikan harga di Australia.
Misalnya untuk kantin diusahakan nggak usah.
Satu lagi dikit, dikit, dikit aja ya. Bismillah.
Tapi gue pengen ini sih, pengen tim tim dari East tuh jadi apa ya, lebih kompetitif kayaknya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Udah tahu dia punya.
We won't put up with it. Elon Musk might think he's above Australian law. We don't.
Siapa pun yang minta bantuan ngajarin, saya pasti ngajarin karena dulu saya ngerasain susahnya untuk nyari ilmu.
Sayangnya hari ini kami tidak cukup beruntung.

Saya setuju dengan teman-teman BP2MI yang memprotes ini.
Karena kadang-kadang yang menjadi tantangan buat peneliti adalah.
Mungkin teman-teman yang dengerin juga bisa kasih notes juga.
Udah biasa ya, saya masih belum coba di lapangan kan.
Selanjutnya baru kita masukkan ayam.
Ledakan awal itu jam berapa pada saat itu, Pak?
To be associated with a greater impact on school-aged children.
Ibaratnya bulu tangkis itu kalau kayak di Brasil kayak sepak bola, itu magnetnya tinggi sekali gitu. Itu.
Takut membahayakan diri mereka sendiri sih.
Selanjutnya, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengungkapkan isi percakapan saat ia bertemu dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Kasus di Kalimantan Barat misalnya, tanggal 22 Maret dibuka, tanggal 22 Februari dibuka.
Winston nggak terlalu banyak, tapi.
Mau hajatan tetap buka, Lebaran apalagi.
Dan Jokowi saat ini ada di tahun terakhir kekuasaannya.
Yang bilangnya dalam tanda petik pensiun gitu kan.
Detail menceritakan untuk kita tentang bagaimana.
Tapi emang tracknya SMA Kesuma ini di DBL gimana?
Apa yang telah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Yang harus istirahat malam sampai malam lagi.
Untuk menikmati karya instalasi ini, Anda harus membayar tiket masuk dengan tiga kategori.
Mbak Anissa, tentang bagaimana DeFi ini berjalan gitu ya.
Iya, setuju, Bo, setuju, gue setuju. Emang passing-passingnya juga kadang seperti jokic sih.
Selain sebagai tempat rekreasi, Tebet Eco Park juga dimanfaatkan warga untuk membuat konten.
Di dalam memberikan kesaksian itu.
Ya mungkin IBL punya terobosan bikin sesuatu di aula kek atau di mana.
Kemudian orang tua atau itu masih khawatir pastinya.
Sejak awal saya sudah sampaikan kita bekerja sama dengan berbagai pihak.
Salam sehat ya. Kita minta poin Anda lagi nih yang Anda sebutkan tadi di paket awal.
Kualitas bahannya bagus loh, teman-teman.
Umur yang masih cukup muda.
Ada aspek lain yang sulit digantikan oleh uang.
Yang terbuat dari kepala dan kulit udang.
Bulan. Setelah panen, saya diajak untuk mensortir udang sebelum dijual. Ini kalau dibandingkan.
Itu ada opsi untuk yang bersangkutan dibebaskan di wilayah PNC.
Kita tentu saja senang juga ya.
Tapi ternyata ya yang namanya wisata.
Artinya sekarang kita juga menunggu langkah Dewan Pers akan seperti apa.
Amagaluh The Heritage merupakan salah satu bangunan restoran tertua di Bogor. Restoran ini dibangun
Ini mungkin ini ya, kalau center kalau dari 10 projected pick sih kalau di ESPN, kalau gue ngelihatnya ada 3 nama mungkin yang bisa diambil Warriors ya kalau misalnya mereka mau ambil center ya.
Merasa kehilangan kepercayaan diri untuk memulai hubungan yang baru.
Tapi untuk awal-awal sih menurut gue semuanya harusnya sama ya, dia punya fundamental, jangan dibedakan dulu.
Ini seperti ini harus 3 kali.
Daerah asal pemudik terbanyak berdasarkan survei Balitbang Kementerian Perhubungan adalah
Tapi kan pemerintah atau masyarakat yang dibutuhkan bukan hanya uang sebenarnya.
Jadi ada kelompok yang sebenarnya masih pro terhadap two state solution.
Pisang seblot yang telah matang dikupas satu persatu.
Itu cukup banyak yang bisa dihasilkan ya.
Tetapi memang keselamatan anak itu harus menjadi prioritas.
Untuk melakukan kewaspadaan dan surveillance.
Metode pembelajarannya pun menggunakan dua bahasa, yaitu bahasa Konjo yang merupakan bahasa setempat dan bahasa Indonesia.
Oktober akhir dan November awal itu akan stay suku bunga.
Gue baca-baca lagi vaksinnya itu udah Masih dikaji.
Kalau kami ya saya tidak tahu kalau intervensi sebagai maksud adalah individu yang mengirim Pak Jokowi ya bisa jadi.
Kalau pemain, katanya pemain lokal yang mahal-mahal.
Yang sesimpel mungkin yang bisa dapat materi dari sini.
Sekitar 25 derajat hingga 35 derajat bisa berdampak kurang baik bagi kesehatan.
Pemerintah pun buka suara dan akan menindak tegas hal ini.
Nah, enggak lah ya, setengah tahunan lah kalau nggak salah.
Nama Jamal Andre Johnson salah satu nama yang cukup apa ya bisa dibilang dipuja-puja juga lah oleh netizen Indonesia.
Iya. Pertama banget aku pertama kali ke sini ya.
Ya mungkin di samping biaya juga mungkin momen-momen kayak gitu kali ya pengen dihilangin sama IBL kali ya.
Bayi cenderung lebih ringkih, belum bisa diarahkan dan perlu ketelatenan tinggi.
Sejauh ini udah ada barang bukti yang ditemuin?
Tindakan yang akan dilakukan.
Tapi langsung aja kita ke segmen khusus kita.
Oleh karena itu, lebih akuratnya kami menyampaikan informasi ini di dalam website.
Nama Hoki dipilih dengan harapan supaya usahanya selalu bernasib baik.
Penyebab peristiwa naiknya ribuan ikan ke daratan itu.
Indonesia termasuk paling aktif.
Jadi kita nontonnya ya Liem Swie King terus.
Menteri-menteri yang lain menganggap bahwa.
Nah, alhamdulillah sepertinya sudah hari ini kita sudah mendapat konfirmasi dari pihak Pertamina bahwa mereka siap membantu bangun Kakak Center ini.
Ketika mereka sudah dinyatakan sembuh total.
Puji Tuhan sudah mulai konsisten dan rutin.
Lubang-lubang itu sekecil itu ditambah lagi lubangnya kalau kebuka.
Tidak hanya cara berbuka puasa saja yang berbeda-beda.
Ada yang 0,54 lembaganya.
Kalau mereka bikin quick count.
Itu bisa tiba-tiba ada ide ini jadi museum aja gitu kan. Kalau orang mah kontainer itu biasanya.
Tapi sekarang emang kita harus dari rumah nih.
Kalau ada kemacetan di gerbang tol lebih dari 1 km maka akan digratiskan.
Gimana kalau kaki palsu kita buat dari sampah plastik?
Controlling behavior yakni mendikte perilaku pasangan dan diikuti dengan ancaman.
Ciloma itu enggak itu, Kak.
Padahal kalau secara physically, secara Fisik kan.
Kalau untuk dikatakan dia sembuh berapa lama gitu.
Ketika kita kepingin lihat tari kecak yang bagus, kita harus pergi jauh ke Uluwatu.
Kalau suaranya nyaring, ini berarti.
Gak tahu, jangan kasih ekspektasi terlalu tinggi, kasih anaknya, selalu ngomong gitu.
Jaringan. Ya, bukan hal yang nggak mungkin.
Tapi selain sibuk Knights juga O Channel tiap hari sekarang udah mulai playoff ya coach ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Kalau tidak kita tanyakan kepada Pak Pratik dan juga Pak Bas.
Berkoordinasi soal kebijakan ini agar tidak tumpang tindih, kira kira begitu.
Tuh. Nyambut kepulangannya dia ya.
Dan semestinya untuk menciptakan lapangan pekerjaan kita memang membutuhkan investasi.
Apakah signifikan atau tidak ya.
Di Cihampelas tuh dulu ya.
Saya kira kemacetan dan COVID jadi dua perhatian utama Presiden.
Setelah sebelumnya kita menghadirkan gestar-gestar yang spesial.
Rekomendasi makan siang untuk Anda, tidak hanya makanan yang enak, tapi pastinya konsep bangunan.
Kalau sekarang itu mudah.
Sementara di wilayah pesisir Pantura suhu udara cenderung tinggi.
Getuk pisang ukuran kecil dibanderol Rp1.000 hingga Rp1.500 per buah.
Gimana sih rasanya kalau healing-healing di tengah kota tapi rasa seperti di pantai, biasanya saya nemuin beanbag.
Pastikan Mas Burhan ada klien gitu ya.
Waktu itu mau ada final kan, basa-basi aja.
Berarti ini di tim lu sekarang yang.
Lu punya koneksi banyak, lu kenal Rocky, kenal banyak anak basket lah di Indonesia gitu.
Ketika isu ini dimunculkan, bagaimana reaksinya dan apakah reaksinya bisa di-handle?
Kayaknya kurang halus aja gitu.
Gak ada gangguan sih, puji Tuhan.
Kalau saya itu waktu itu, kan saya merantau dulu, terus kembali ke sini.
Jumlah kerang yang kami kumpulkan semakin banyak.
Selama pandemi, proses pembelajaran berlangsung jarak jauh.
Jadi pengaruh ke aromanya ya, aroma dari ikan asap. Nah, ini ada ikan patin atau yang
Nah, kalau sekarang kan pemain Cina kebanyakan gitu.
Ya kalau dari Coach Eman sendiri kalau di Knights sekarang itu kan pasti banyak pemain yang gede-gede juga gitu.
Suci Bancin, Kartika Bagus, Jakarta.
Tapi biasanya tidak dipergunakan oleh individu yang ingin berinvestasi di emas.
Namun agak sedikit mentah di dalam. Seperti makan risotto.
Yang jadi concern saya itu bukan soal terapinya.
Iya, setelah juara. Ya, tapi selama saya kan masuk.
Jawardi tinggi segitu anjing.
Misalnya sebelum berangkat atau saat pulang kerja.
Diperkirakan ekonomi Amerika tetap tumbuh kuat di kuartal 4.
Turun dari zaman dulu emang pemain basket kayaknya.
Dan didinginkan hingga esok hari.
Mereka di atas angin gitu menurut gua.
Tiap minggu itu ada event lari dan kayaknya 52 minggu itu kurang nih.
Listrik. Selain itu, peraturan juga tidak diikuti sosialisasi pemerintah.
Eits, tapi ternyata memotret bayi yang baru lahir tidak semudah itu.
Ingin lihat ketan pencok seperti apa.
Adalah Saryono, salah satu warga desa Sugeng, Trawas, Mojokerto,
Mas Edi, langsung saja, ini PAN memang sudah sejak lama ya.
Tapi kalau Coach Eman sendiri melihat fenomena ini gimana sih, Coach?
Seperti ada petir, ombak, dan beberapa tema alam lainnya.
Desa ini memberikan warna tersendiri di Banten Selatan dengan garis pantainya yang memesona.
UNESCO ini buat kami adalah momentum baru ya.
Waktu itu sempat ada kan kalau nggak salah selesai maraton gitu.
Dan pit stop aja kan lu harus aware terus kan.
Dan aku pikir kita bisa emas sih.
Dan juga memang membutuhkan suhu yang cukup panas untuk kemudian bisa mengeringkan sejumlah bahan-bahan.
Karena ini apa? Karena lelah gitu.
Ya soalnya ngelihat kalau Abu sih ngeliat fenomena ini kan cukup berhasil ya.
Ya, jadi sakralnya juga beda.
Belajar dari Pak Jokowi apa Pak Jokowi yang bisikin Pak Prabowo?
Yang mengirim WA kepada saya itu ribuan.
Daripada yang kayak poin-poin post move gitu emang belum bisa sama sekali.
Rans tinggal menyisakan satu pertandingan lagi.
Social media users Indonesia ini kan sangat sangat besar.
Selain itu, MUI Jatim juga memperbolehkan vaksinasi bagi masyarakat di siang hari saat melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan mendatang.
Cuman kalau saya sendiri memulai usaha telur asin ini memang dari turun-temurun dari orang tua.
Ini nggak penuh satu karung, saya coba angkat dulu.
Bahkan sempat diwarnai dengan pernyataan pejabat publik.

Baik, Bang Reza Indragiri, tentunya kita sama-sama menunggu bagaimana langkah dari pihak kepolisian.
Jadi udah dari zaman dulunya udah di plot begitu.
Jadi kayaknya kalau ngambil pemain yang kayak superstar kayak gitu.
Melihat ini banyak nama-nama cukup tenar nih.
Sukses lah buat IWB sama SEA Games nya lah.
Buka-bukaan ya, tapi kalau kisarannya.
Kita bermaksud baik untuk humankind, untuk mankind.
Maupun dari instansi resmi di BMKG.
Tidak diperbolehkan untuk memfoto menggunakan flash.
Karena sudah mau menuju bulan Juli.
Melaporkan pilihan mendukung Pak Prabowo ini kepada Presiden Jokowi?
Dan jangan lupa membawa teropong dan juga kamera dengan lensa yang mumpuni.
Takutnya beban lagi kan.
Tadi sudah sulit karena partai seperti PDIP kemudian merevisi pencalonan itu kan.
Menghadapi potensi munculnya varian-varian.
Tapi juga vaksin untuk guru juga belum selesai.
TC kecil lah maksud gue gitu, 2 bulan.
Begitu pula mereka yang tetap bertani meski di lahan milik negara.
Saya rasa kan tidak ada salahnya juga.
Tenang Chan, itu ada Derrick White, ada faktornya Derrick White itu. Pasti defense-nya bagus.
Udah yang jago, tim jago gitu.
Dan ini tidak menutup kemungkinan akan menimbulkan kegaduhan.

Yang kira-kira pengen bulking gitu ya.
Serangan penikaman selama kebaktian gereja yang disiarkan televisi di Sydney pada hari Senin 15 April yang lalu.
Jadi udah dari SD kelas 3 sih.
Ya sekali lagi kan ini kalau Pak Presiden itu kan selalu sangat ketat ya.
Fluktuatif terkait dengan kondisi dalam negeri dan juga global, terutama kalau kita bicara mengenai emiten-emiten berbasis energi, Pak.
Kita bisa dibilang biaya investasi kita di software, di sistem, di hardware, itu bisa dibilang makin istilahnya tidak sebesar di awal-awal.
Karena sistem pemilu yang tertutup ini dinilai bertentangan beberapa pasal terkait dengan konstitusi kita.
Begini gitu, ada yang lambangnya V.
Tapi kita ingin betul-betul dia masuk ke dalam.
Konfirmasi kepada ibunya langsung akhir tahun.
Yang hidupnya ataupun tunjangannya.
Ada dua tempat yang akan digunakan.
Dirancang khusus berbasis penguatan mata pelajaran sains.
Komunitas Semarang Angker sendiri dibentuk dari rasa penasaran terhadap tempat-tempat yang angker.
Sekarang ini sudah banyak betul ya media ya.
Dia selain lauknya itu rame ya, rasa dari rempah bumbu-bumbunya ini saya mesen ayam woku itu kerasa banget dan enak.
Dan surveyor independen itu dalam menilai produk yang akan diekspor.
Waduk Jati Gede tak begitu ramai wisatawan hari itu.
Membatasi otoritas polisi untuk mengamankan pemabuk yang mengganggu ketertiban umum.
Iya kan gitu loh. Nah, mungkin salah satu
Paparan yang kesekian. Nah, jadi.
Oh, tapi sebelum kita masuk ke cerita basket Koko di dunia kepelatihan.
Nah, saya akan melanjutkan nyobain satu-satu nih masakan yang udah saya pesen.
Melakukan hitung cepat itu bukan barang baru.
Minyak Brent naik 45,7%.
Kehilangan beberapa pemain utamanya gitu.
Yang sangat penting bagi perkembangan Kasunanan Surakarta. Sri Hartono, Fajar.
Survei Badan Penelitian dan Pengembangan Kementerian Perhubungan.
Adi menekankan fenomena ini merugikan dan berdampak negatif.
Tapi kan kalau beda-beda sedikit mereka kan tetap masih inilah.
Jadi sisa makanan dari di dalam KJA itu yang tidak termakan oleh ikan.
Pengesahan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi hanya menjadi titik awal dari jalan panjang pemerintah.
Sekilas, tampilannya mirip seperti roti spiku atau kue lapis Surabaya ya.
Musik itu berubah dari zaman ke zaman.
Sebelumnya kita juga udah pernah ngobrol bareng Tony gitu kan tentang perjalanan basket dia gitu.
Dalam hal ini adalah perseorangan atau korporasi, dan kedua adalah badan pemerintah.
Dan untuk babak kedua sendiri nanti temanya adalah.
Dan warga harus mengurangi penggunaan listrik.
Kalau belum ada yang belum siap, ya boleh saja menunda.
Nah, saya melihat di sini.
Vaksin Moderna akan menjadi vaksin booster tahap ketiga khusus tenaga kesehatan.
Buktinya orang Kebumen ini beli alat mahal cuma buat bikin video.
Karena Coldplay ini kerap kali.
Tenaga kerja ya, terutama kebutuhan kemajuan teknologi.
Dari action ini kita akan mengetahui sebenarnya kita bisa nggak melakukan hal-hal yang memang sesuai dengan apa yang kita inginkan.
Per hari Nurdin bisa mengerjakan kaligrafi yang berukuran sedang sebanyak 5 buah.

Percuma juga gratis kalau ternyata padat nggak bergerak sama sekali.
Cuma hasilnya stuck mentok-mentok di tengah kan.
Baik itu hujan ringan maupun sedang. BMKG memprediksi musim hujan masih akan terus terjadi hingga masuki periode awal bulan Februari mendatang.
Di sisa waktu di 2024 ini.
Juga dari dulu sudah kayak mau target kayak oke, nanti kalau lulus antara dua, polwan atau tidak Fever gitu.
Jadi mindset kita tuh masih terbilang sama lah walaupun udah sempet bercerai beberapa tahun.
Jadi ini kalau misalnya yang milenial mau bikin bisnis juga nih, terus bergumul soal modal, itu tuh bisa banget sih. Itu apa?
Kasus kecelakaan yang melibatkan sepeda listrik beberapa kali terjadi dan ada yang memakan korban jiwa.
Kan ada yang latihan tuh dulu ya, saya dulu anak basket waktu SMP pakai ankle weight.
Dia itu pasti akan masukkan sesuatu ke dalam tubuhnya dia atau dia akan menganggap tubuhnya dia itu akan menjadi sebuah aset.
Yang untuk pertandingan berapa banyak atau apa.
Dibilang mulai merdeka dari COVID.
Kalau nggak ada di share ya emang sewajarnya emang kayak gitu.
Karena target kita 16 tahun ini, gue yakin juga.
Untuk membantu pengusaha Oye dapat menjangkau pasar lebih luas,
Awal 2003, ia kuliah jurusan Pendidikan Dasar di Universitas.
Maksudnya pengkritik Jokowi lebih banyak.
Salah satu pemasukan buat teman-teman yang lain gitu.
Tapi aroma khas arangnya itu nyengat, kena bumbu juga.
Bisa mengatur kapan akan mudiknya.
Itu bintang semua udah Jatim gitu.
Sinar yang ditangkap dari atas panel surya masuknya ke sebelah sana, Pak.
Nah, karena kamera dan yang lainnya itu bahan-bahan elektronik tidak boleh masuk ke dalam kecuali handphone.
Saya perlu diperlukan oleh atlet kita.
Ya gitu, itu tinggi badan.
Kalau episode ini udah naik di feeds mungkin bisa dijelasin kali ya.
Pagi, pelanggan sudah mulai berdatangan. Pan.
Ada suka yang bilang kayak hate speech ke lu.
Tadi dari awal udah takut banget, terus tapi keren banget sih emang dari awal udah.
Tadi gue belum beres ya ngomongnya. Kalau.
Tapi kalau di tengah kota seru juga ya, hutan yang jadi pemandangannya.
Meminta warga yang bergejala demam, batuk, dan pilek.
Beras ketan langsung dimasukkan ke dalam panci seperti ini.
Dalam satu minggu ke depan masih ada satu atau dua partai yang selisihnya itu di atas margin of error maksimal 1%.
Bikin video dikasih aja nih bajunya.
Ini supaya teksturnya itu akan lebih lembut ya.
Ini kita bisa melihat bocornya informasi dan kemungkinan pihak istana mengikuti bagaimana perjalanan kasus ini.
Karena begitu kompleksitas topografi dan kondisi atmosfer di Indonesia.
Dia udah request minta pindah. Nggak mau di lagi.
Mereka bisa ambil game-game selanjutnya gitu.
Perjalanan Ridwan menuju dermaga harus melewati hutan dan rute jalanan yang berbatu.
Gitu kan? Iya. Lolos Frey malah makan timnya yang masuk.
Tapi untuk Anda yang sebenarnya tidak terlalu punya masalah, mungkin hanya sesekali khilaf.
Yang kayak gitu tuh sebenarnya tim-tim kecil tuh harus mainnya kayak gitu.
Memang aku kan full time ya, Bo ya.
Lu mau masuk SMAK, SMA Kusuma Mataram,
Sama Wida, sama ini siapa? Vina. Nah, kita sedang ada di mana, Vina? Prikil Pasuruan. Wah, hari ini emang mau ngapain?
Mungkin juga karena kita lihat masa Lebaran ini banyak.
Pertama, faktor biologis yang melibatkan genetik dan aspek keturunan.
Ya, terpidana, sebelumnya terdakwa, sebelumnya tersangka, yang satu ini.
Kemudian pembagian kaitannya dengan pelayanan di sekolah.
Saat itu, ia diajak seorang dosen untuk mendongeng di rumah sakit anak pengidap kanker. Hewan ini tidak bisa kita
yang bakal berangkat ke Bahrain untuk bertanding lawan Korea di tanggal.
Di Dunkin tempatnya ini loh apa?
Pagi tuh sesudah latihan, siang habis sekolah, sore itu habis malam itu habis latihan sore.
Sorghum ditanam itu dengan pola tumpang sari.
Perubahannya banyak ya, bisa bilang memang shootingnya juga makin bagus, ya kan.
Lauren Oi kayaknya gak masuk nih Lauren nih. Itu.
Dikarenakan itu enak kalau sekarang, waktu dulu kan untuk ke sekolah itu susah.
Selamat pagi, apa kabar Mbak?
Mungkin sekarang bisa sampai 100 anakan gitu loh anak aku.
Sebetulnya level severe damage-nya lebih.
Sanksi administrasi yang akan diterima berupa yang pertama, peringatan tertulis.
Sehingga memungkinkan mereka menikmati penurunan berat badan yang berkelanjutan.
Karena kalau terlalu tinggi ntar menghalangi pemandangan kita perjalanan.
Sangat menguntungkan sekali bagi kita para petani.
Jadi undang-undangnya secara formal.
Biasanya sih buat sendiri, tapi ini lagi ada acara.
Sebelum pandemi ini kan performance nya beberapa kali menang gitu gitu kan.
Seperti menurunnya status pandemi COVID-19, ketiadaan aturan PPKM,
Namun pada akhir pekan bertambah lagi 10 kg.
Banyak faktor yang bisa mempengaruhi.
Apa catatan dari sekolah tatap muka yang sudah dibuka?
Nah, tetapi kabar baik dari sell off obligasi Amerika ini adalah.
Kantong plastik. Saat panen sukses, petani jeruk.
If Australia's laws are upheld, and that's all the more reason, I think.
Migrasi elektoral secara besar-besaran.
Syaratnya untuk bisa premium itu gimana? Ada sertifikasi atau seperti apa?
Ampasnya nanti kita olah jadi serundeng.
Bisa dibayangkan Mbak Elvira, mereka itu kecewa.
Nah, ini kami kembangkan menjadi sebuah kebun.
Di situ juga kebetulan tim sekolah aku rata-rata di sana.
Kan ada isu duet Ganjar Prabowo gitu. Iya.
Seperti kerap mengonsumsi minuman beralkohol dan soda.
Akan tetapi dengan adanya kegiatan G20.
Terus pemain-pemainnya rata-rata pemain.
Maka dari itu, dengan kondisi seperti itu,
Tapi ya bosen sih. Tetep aja.
Tapi kita sudah lihat ada uji coba dan juga sudah percaya diri di bulan Juli ada sekolah tatap muka.
Untuk mencari Anda kemudian membuka keran penghasilan yang baru.
Mungkin banyak yang nggak tahu karena emang cuma sebentar.
Kemudian yang berikutnya surat keterangan terdaftar sebagai pemilih di KPUD setempat.
Oke, Mbak Prita, ini saya punya pertanyaan ya Mbak Prita.
Bali sebagai pulau yang bertopang pada kegiatan pariwisata mendadak mati suri.
Mulai dari kuahnya yang rempahnya itu tuh tajamnya pas.
Gak komen lah kali ini.
Tetapi dilarikan menjadi high spot ferronikel misalnya.
Kalau kita tidak mau dipermalukan dalam penyelenggaraan event dunia ini.
Menghadapi Papua itu harus smart power ya.
Ya, kali ini salah satu pemain yang kemarin pas gue jadi komentator.
Hobi fotografi dengan objek makhluk astral dinilai sebagian orang cukup unik.
Aku juga bilang, siapa lu ngomong begitu ke gue gitu kan.
Waalaikumsalam, selamat malam Bang Terano.
Seperti menu makan malam khusus Imlek termasuk ornamen yang bercirikan perayaan Imlek.
Ya sebetulnya emang apa ya, saya ngerasa itu keberuntungannya saya mungkin ya.
Akhirnya kan titik titik penyekatan itu juga akhirnya timbul masalah.
Tapi belum sampai 40. Ini.
Akan berpengaruh terhadap kualitas dari olahan ketan pencuk.
And it really won't be.
Membuka peluang koalisi dengan PDIP jika Pilpres 2024 berlangsung dua putaran.
Ada searah one way, ada ganjil genap.
Wah, ini wahananya cukup bagus ya di dalam, jadi seperti labirin.
Sehingga dewasa ini berbagai negara telah melarang peredaran plastik dengan kandungan BPA.
Jadi aku juga, aku taunya dari orang malah, bukan dari aku sendiri.
Dodol tapi versi
Udah banyak cedera, udah gak dapet ini ya.

Wah. Saya kasih jeruk ya. Iya. Tujuannya ini berarti untuk setidaknya mengurangi aroma telurnya. telur tadi Ya? Iya.
Di restoran Praci Masana yang berada di tengah Taman Praci Matuin.
Dari sisi demand ya.
Miliar untuk jalur kereta langsung Sunshine Coast di Queensland.
Biarpun memang kita tidak expect bahwa BI akan menaikkan suku bunga.
Itu isinya memang dua-duanya sepakat.
Guru banyak beban di sekolah.
Itu hanya tadi itu unsur sama-sama merayakan kegembiraan.
Kamis sore 23 pembalap World Superbike dari 14 negara nampak sangat sibuk di sirkuit Pertamina Mandalika.
Apa sih bulu tangkis bagi masyarakat Indonesia?
Memasang spray tempat untuk bantal di bidang perhotelan tidak mudah.
Karena percaya terhadap quick count palsu mereka.
Menggerakkan 24 mobil damkar dan 110 orang petugas dalam proses pemadaman ini.
Kebanyakan warga memotong hewan persembahan karena alasan gengsi atau ingin menunjukkan status sosial.
Masing-masing 22 juta orang dan juga 14 juta orang.
Kita hari ini tepat di hari Rabu, eh sorry, hari Selasa. Kita take bareng.
Bisa mengetuk pemikiran mereka bahwa petani ini jangan hanya dijadikan objek.
Setelah lulus SD, mereka ikut membantu orang tua mencari nafkah, mulai dari ikut menjadi buruh bangunan hingga menenun.
Setelah ajang ini, setelah.
Untuk bisa sebelumnya akhirnya kita memutuskan untuk pensiun dini.
Kenapa nggak digantinya Pras malah si Bram gitu.
Udah terlalu lama kali ya nggak di.
Siapa ya? Ya, siapa ya? Lu dulu ya. Gue masih mikirin ya satu lagi ya. Lu keep satu lagi, lu keep gitu. Iya. Bisa.
Dan zebra cross catwalk itu adalah ikonnya gitu lah.
Ketika para seniman tiap weekend.
Tapi kalau gue pribadi, untuk gue yang gue lihat di Satya Wacana sih ya tentu pasti ya bukannya meremehkan ya.
Dan ternyata di bulan Agustus itu bergeser menjadi sekitar 70.
Gue udah baca di beberapa source kemarin, kayaknya Cleveland bakal ngambil dia kalau misalnya.
Cari kesibukan atau kegiatan yang bisa membantu mengembalikan kepercayaan diri dan menyembuhkan luka akibat hubungan yang tidak sehat.
Klasifikasi cukai rokok elektrik mengalami perbedaan jika dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Ketika proses fermentasi selesai, kadar air dalam adonan akan berkurang.
Terima kasih, sampai jumpa kembali.
Kalaupun memang sudah terbentuk sebuah kelompok.
Pernah membayangkan bertemu nenek sihir, Dracula, serta zombie dalam satu tempat?
Dengan plong gitu, dia nggak merasa terpaksa. Ya. Oke. Kok.
Tidak pernah ada kepastian dalam politik.
Pertanian-pertanian yang bersifat perkebunan dan sebagainya.
Diusahain jadi pemain lokal gitu.
Yang perputaran atau sirkulasi arus di Teluk Jakarta ini.
Nah, kalau menurut gue dengan regular season yang cuman berapa belas game gitu kan.
Kalau gue sih, Bo, paling hampir ini ya, kayak cukup berbahagia lah ngeliat teman-teman yang dari ABL gitu kan.
Karena gue tahu pada saat mereka ganti pelatih, begitu ganti pelatih tuh kayak chemistry-nya belum dapat aja gitu loh.
Ada Blok M, ada Braga di Jawa Barat.
Kelompok politik yang banyak melakukan.
Yang keempat, kalau Anda terpaksa dibantu oleh fasilitas pinjaman,
Dari beras mentah hingga matang dan bisa dicetak.
Karena kalau kita ngelihat kebutuhan tim kan pasti sekarang lagi pada butuh duit semua ya gak sih?
Ada memang langkah-langkah yang bisa dikatakan sebagai cukup unfair bagi Indonesia, Pak Gatot?
Dan ini air untuk mencampur sirupnya di gelas nanti.
Ya, udah ada mendidih baru masukin. Kalau enggak?
Kurangnya asupan gizi ini membuat ibu hamil misalnya mengalami anemia defisiensi zat besi.
Jangan tergoda untuk misalnya spekulasi atau investasi yang bodong.
Tapi yang jelas beberapa saat, beberapa cukup lama untuk tidak bertemu antara kedua sosok tokoh bangsa ini.
Harus menghadapi UTBK. Rerata nilai TPS dihitung berdasarkan kemampuan subtes kuantitatif.
Jadi ketinggian berapapun kita sudah bisa monitor karena itu sudah tercover oleh radar. Kira-kira gitu.
Dan bagaimana proyeksi kebijakan bank selanjutnya?
Sudah dari pagi memang pengamanan di kawasan GBK ini sudah diperketat.
Harkat dan martabat tanpa harus menjual rasa iba dan ratapan kesedihan.
Mereka memberikan sebuah ide yang gila, kami sebut waktu itu.
Bukan selalu, kan kalau ada event-event.
Ja, ada tambahan nggak Ja, Lek?
lost contact aja sama dia udah berapa lama.
Tetapi kenaikan yield obligasi Amerika sendiri ini memberikan tekanan yang ketat pada pasar keuangan gitu ya.
Di usia yang menginjak 74 tahun,
Mengasapnya dari pagi hingga sore hari. Ada pula yang dari malam hingga pagi hari. Ikan.
Salah satu postingannya mencapai 1,2 juta play.
Ya, dan semua pemain juga lah ya.
Kayaknya pemain enjoy gitu selalu kalau Deltico Bom Bom.
Tadi di beberapa episode lalu sama Reja tuh.
Tapi ternyata lokasi rusun ini
Dia nembaknya kurang clutch menurut gue.
Terus mungkin kalau soal ngedate gitu ya.
Tapi kalau dari lu sendiri gimana?
Kayak bonek bonek. Dan.
Kalau kita bicara lagi dalam negeri terkait dengan politik ya Pak.
Bukan satu tim ya. Ya, kayak lu main
Seperti biasa nih kan yang lu bilang kita bakalan.
Dan juga mereka yang sampai hari ini mau merawat sehingga air dari Sungai Logawa
Nunjuk saya. Nanya tadi soal.
Pick, roll, pick, roll, dapet ke bawah gitu.
Antara di Bappebti atau di OJK.
Kalau Jul milih Mario kenapa?
Yang sebelum COVID itu dia nggak pernah olahraga.
Bahkan kemarin ke istana bareng.
Caranya supaya 4 pekan ini bisa berjalan terus?
Sampai akhirnya mau nyoba juga lah main basket gitu ya.
Di Kelurahan Limbangan Wetan, Kota Brebes, Jawa Tengah.
Keinginan masyarakat Australia di luar kampus dan sekolah yang ingin belajar bahasa Indonesia.
Ada sekolah tatap muka dibuka, tapi ada kasus kemudian ditutup kembali dan jadi klaster yang baru.
Adit tak tega melihat pasien diabetes yang harus merasakan sakit.

Ternyata sudah diatur sejak tahun 2020 dengan dikeluarkannya Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 45 Tahun 2020. Dalam Permenhub tersebut, pengendara sepeda listrik berusia
Bilang nggak terima kalau kamu berangkat karena kamu anak perempuan satu-satunya, jadi harus stay.
Penentuannya kepada pembuat undang undang ya.
Dan ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, wapemred.com, sementara bergabung lewat sambungan telepon.
Berarti lu latihan di ini, di lapangan yang bakalan nanti dipakai dong?
Bagus itu. Iya benar, makanya gue ngomong yang bagus aja deh.
Biasanya digunakan di atas kepala pria. Nah,
Sepanjang perjalanan Anda bisa nih menghirup udara segar.
Untunglah ia bertemu dengan Pande Beni.
Lumayan lumayan kuat, terbukti juga kemarin lawan SM menang kan ya waktu itu.
Ya, jadi dalam kerangka apa begitu ya?
Namun sudah diperkirakan kira-kira ada 29 kepala negara lah yang akan datang.
Mungkin yang paling gencar sekarang itu adalah penggunaan sunscreen.
Tapi siapa tuh orang-orang yang biasanya datang ke sini untuk nyobain kopi telur khas Aceh ini?
Iya. Oke, semoga ini ya, semoga basket Indonesia semakin lebih baik lagi lah ya, Bu.
Nama saya Didi Nurhadi.
Tapi dari sekian banyak pertandingan yang Mas Ari laluin.
Memang waktunya agak lumayan lama gitu kan.
Ya, saya kira ada banyak masalah ya yang dilakukan.
Dulu orang bicara tentang soal kemungkinan energi air, energi matahari, energi angin.
Lalu kemudian beberapa kelompok sipil LSM gitu ya.
Jadi saya mau belajar sama teman-teman, gak ikut latihan.
Nah, Rans harus ambil game terakhir mereka lawan Dewa.
Tokoh, public figure, atau apa begitu ya.
Tetap menyeramkan, tapi memiliki keseruannya tersendiri.
Mendapat penghargaan dari Pemda setempat.
Ditargetkan bagi 800 orang warga yang berada di tiga desa.
Baik dari segi pencernaan maupun penyerapan nutrisi makanan. Ada nih apa itu? Tajam. Udang. Kena udang itu, Mas. Itu kena udang.
Misalnya Israel meminta semua tahanan itu dikembalikan.
Iya, cuman apakah lebih banyak negatifnya?
Lihat apa lagi sih Mas, kan duit ada.
Semakin banyak orang yang menderita penyakit kronis terpaksa meminta bantuan keuangan untuk mengatasi pengobatan penyakit mereka.
Ini pernyataan yang baik ya, pernyataan baik diberi petunjuk teknis sampai di bawah.
Tapi kalau waktu itu emang kalau si Michelle emang gak bisa ngelanjutin pertandingan.
Meski begitu, saat dilepas liarkan, burung maleo tidak boleh dilempar ke udara.
Yaitu antara lain banjir, banjir bandang, kemudian juga longsor, dan juga gelombang tinggi.
Kita tahu juga saat ini faktor cuaca itu juga menjadi salah satu tantangan ya Bu Selvi.
Jadi siapa pun yang punya akses pada internet, dia bisa mengecek.
Pak Susilo, tadi kita sudah lihat apa saja permasalahan yang kemungkinan terjadi dalam pemilu luar negeri.
Hilirnya kan Indonesia dong dengan datanya.
Itu pemain lain pada ngapain tuh di All England ya?
Ya mungkin ya kalau asumsi gua sih mungkin karena marginnya juga nggak begitu jauh.
Jangan kemudian kita sebut ini menjadi tatap muka juga.
Hal yang membuat orang bersemangat itu.
Kalau lu gabungin sama D'Angelo Russell, apakah menurut lu akan cocok?
Yang sifatnya tidak mengikat secara hukum.
Ini untuk sekolah menengah kejuruan bagaimana sih Pak nasibnya di tengah pandemi seperti ini?
Sesuai arahan Pak Prabowo kepada kami.
Untuk terjun ke politik.
Nah, setelah semuanya sudah selesai melakukan pemungutan suara.
Nanti, cabang olahraga ini belum tentu dipertandingkan. Akan tetapi, pengurus Kun Bokator.
Dan termasuk Pak Caimin di DPR.
Dia tahu persis bagaimana rasanya.
Maka boleh dipikirkan untuk berinvestasi di aset-aset.
Bahwa itu recovery itu harus ada empat.
Dampak yang harus dinikmati oleh masyarakat.
Cuma kalau Juan kan tipenya kayak gitu.
Sesuai sektor masing-masing tentu.
Nggak membaik lah kayaknya ya.
Memang dalam sebuah perbincangan dengan Direskrimum Polda Jabar yang bekerja saat ini, bukan Direskrimum yang dulu.
Share itu. Hah? Yang views views apa namanya game Indonesia Thailand di YouTube FIBA sampai 200 berapa k views ya, Boy. Oh, iya. Iya,
Sama instansi X. Oh, ini ditanyakan.
Dalam bentuk biji tanpa ada persetujuan.
Ketika saya dipanggil, contoh misalkan ke tempat hajatan.
Itu membentuk pola si waxing itu sebenarnya.
Ini merupakan imbas dari penurunan pesanan atau order sejak 2020.
Orang Sunda, kita ngomong bahasa Inggris kan sebenarnya susah juga kita ya.
Himbauan pemerintah adalah masyarakat waspada.
Dan antisipasi dengan perilaku.
Tidak semua taripang bisa diambil atau dipanen karena ada persyaratannya, yaitu maksimal minimal di atas 15.
Tapi gue tau lah sadar diri gitu.
Pemerintah juga harus memenuhi sejumlah fasilitas pendukung.
Nah, biasanya setelah mandi, bebek akan naik dan kembali ke kandang.
Pak JK akan turun tangan atau bagaimana sebaiknya?
Walaupun kita sebagai awam belum tahu kejelasannya, tapi ini udah ada.
Tapi menariknya ya, menariknya ini.
Nah, ketika screen saya bagus.
Melihat pertandingan diri sendiri gitu.
Berarti lama juga ya Coach Jerry ya di Papua, udah lama banget tuh dia itu.
Tapi untuk yang unit yang lain.

Karena pada akhirnya DeFi ya ini menjadi sistem keuangan terbuka di masa yang akan datang.
Tidak ada kawan dan lawan yang abadi.
Tetapi juga memiliki nilai sejarah.
Nah, di sisi-sisi yang lain itu masih banyak tema-tema lainnya.
Oh, ini Pak sertifikasi. Oh iya.
Dana darurat ini akan sangat bermanfaat saat ada kebutuhan mendadak.
Gimana sih rasanya bisa orang sebegitu tahu di semua penjuru karya-karyanya Eka Gustiwana dan merespon dengan cara mereka?
Persyaratannya adalah PCR 2 x 24 jam.
Ke kapten juga, sang kapten Kadifta nih.
Jadi cacahan plastik tadi dilelehkan di oven pada suhu 250 derajat.
Sehingga ada ruang bagi mereka mengatur apa namanya.
Kerang biasa dijual per ember dengan berat 7 kg.
Di umur 18 tahun ke atas baru kita ngomongnya ada prestasi.
Sekali lagi Pak Prabowo punya hubungan yang baik.
Tapi lu pada ngeliat gini gak sih kalau misalnya ada satu tim gitu dengan pemain asingnya yang sangat menonjol.
Jiwasraya juga kita lakukan dan Asabri juga kita lakukan.
Soalnya aku masih yang bener-bener try hard to rebound gitu.
Berarti lo lagi persiapan buat PON nih?
Mereka itu, to be honest, mereka tuh bilang, saya baru nemu di stall Anda yang membuat saya terkejut, terkesima, mengagumi Indonesia.
Bangun IKN, menggaungkan demokrasi.
Tidak dibentuk sejak awal pembangunan, kerangka sosiologisnya mereka tidak disiapkan.
Dan kalau kita lihat ya ini brand internasional begitu.
Itu juga mendisinfektan seluruh ruangan.
Dan kita sudah mulai menunjukkan tren ke arah endemi gitu.
Salah satunya sih itu sih si Cole Anthony itu.
Nah, dengan kemenangan kita di Piala Asia ini, bagaimana Anda melihat ke depannya terhadap perkembangan?
Ya iyalah, sampai hari ini sih saya tidak melihat beliau mundur dari partai, kan tidak.
Ada sebelum latihan kita ada kayak ya individual skill lagi.
BMKG juga menjelaskan musim hujan Februari 2024 nanti disebabkan aktivitas monsun Asia.
Pengurus Banten ini emang agak sensi ya.
Jadi, berdasarkan dengan data tadi dan juga prediksi yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Jadi untuk keperluan sehari-hari aja.
Dia benar-benar membuktikan kalau dia Ipman hari ini.
Nah, jadi awal itu kan karena gue baru masuk.
Oh, jadi tuh diundang bapaknya Michael kan ini kan kayak sutradara atau yang punya apa gitu kan.

Enggak, kan gue udah sempet bilang kan.
Pemangku kebijakan terkait mengatur bagaimana mekanismenya.
Bedanya kalau yang sebelumnya itu dia pakai bantuan alat.
Mantap, berarti Polwan nyambil ya?
Cuman mendukung anak dan terlihat anaknya juga mau kan, Pak?
Oh, di KFC ternyata gokil juga.
Kita ke Samarinda.
Itu kita lebih enak untuk nyebutnya lebih ke arah abusive relationship.
Bagaimana air bisa dijadikan sebagai sumber energi?
Dari pick and rollnya nggak pernah dapet.
Bagi mereka yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Oh, oke, kuantitas. Berarti dalam hitungannya tuh gimana tuh? Anda
Selain Masjid Nabawi, kami berkunjung ke Masjid Quba.
Varian IHU ini berpotensi naik.
Maka nanti saya jelas tidak akan objektif dalam menulis.
dengan kepercayaan yang dikasih.
Jurubicara penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito menjelaskan.
Nah, dalam kondisi seperti ini maka memang perlu ada diarahkan investasi dan target-targetnya itu bukan hanya target dari sisi nilai investasi.
Oke, dokter, kita sama sama tahu bahwa kasus COVID-19 di Indonesia terus meningkat.
Pas mau sholat kagak mikir Tuhan.
Mbak Aini, kalau misalkan.
Posisi 3 sih sebetulnya. Cuman.
Melewati ruang asap ini.

Aku dengar-dengar sih old school gitu, aku kayaknya nggak masuk sih.
Sehingga mungkin justru harus membatasi asupan cairan ya.
Iya, jadinya buru-buru. Padahal kita kan menurut gue ya main tempo aja. Soalnya kita kan unggul jumlah pemain.
Menurut gue selagi dia oke nih dan umurnya juga masih muda, emang Widi juga masih muda sih. Cuman
Di situ tuh kita enak banget.
Enggak, itu yang SEA Games.
Nggak, kalau gue soalnya ngeliatnya gini, Win.
Meskipun banyak orang tua yang protes.
Dia juga akan mempertimbangkan, Demokrat Party di Amerika akan mempertimbangkan.
Ini salah satunya adalah mempersiapkan timun.
Baik, yang pertama saya ingin mengatakan begini ya.
Walaupun meet up dan gathering itu perlu buat sebuah komunitas otomotif.
Ini sih, siapa tuh namanya tuh? Yang pertama Agustin pasti, Henny walaupun bermainnya tidak sebagus kemarin waktu dapat perunggu ya kalau.
Saat itu, seharusnya warga mendapat hak relokasi dan penggantian lahan garapan.
Mama. Ini kalau East West tuh apa ya? Aku juga saya saking bukan saking banyak sih, saking dari kanan kiri gitu aku.
Mata pencaharian warga Kampung Aduway adalah berkebun dan melaut.
Who have got temporary visas, who have experienced violence, so
Dan ini hari ini kita bakal ngomongin tiga topik yang seru pastinya.
Berangkat dari kondisi ini, San Basri bersama 8 rekannya menginisiasi pembuatan terowongan air.
NBA Academy aku nggak bisa ikut karena masalah COVID ya gitu ya.
Bukan satu drill terus baris lagi.
Kalau menurut gue balik lagi ke draftnya sih, Bu.
Akhirnya setelah sekian lama di Bandung.
Ribuan hektar lahan pertanian yang berlimpah dari sang pencipta.
Banyak ada juga yang menggunakan komersial.
Saya belum pernah dengar skenario itu.
Susah nih soalnya lagi sibuk-sibuknya nih.
Pencegahannya sama, yaitu vaksin. Vaksin yang sama yang digunakan.
Jadi pertama adalah gunakan THR tersebut untuk membayari THR pekerja yang bekerja di rumah kita kalau memang ada.
Pada saat kita ke sini, nuansanya itu kayak segar, terasa bebas, fresh.
Apakah dia ikut melakukan apa yang disebut sebagai pembunuhan itu?
Untuk membicarakan terkait RKUHP ini.
Itu yang aku jalanin selama 3 tahun.
Dari Bandara Ahmad Yani hingga usai pelantikan, Gibran terlihat terus bersama orang nomor satu PDI Perjuangan itu.
Apakah ada potensi tindak pidana korupsi terjadi atau tidak.
Nah, kemarin tuh pas baca dia main basket kan.
Kue keranjang atau niankao artinya kue tahun baru.
Target sih, aku target, apalagi aku ngelihat siapa namanya, pemain G League kita.
Jordania ya kalau nggak salah ya. Jordania. Ya, sama.
Kalau bola kan dikasihnya kan ke tengah lah.
Ini juga menjadi pelajaran bagi BWF.
Bebauan yang disesuaikan dengan nuansa alam.
Kita akan tunggu bersama tiga orang narasumber.
Tadi sudah lihat kan getuk pisang khas dari Kediri.
Galeri yang juga menjadi inisiatif Dona Krista untuk mewadahi keterampilan dan kemampuan kawan-kawan tuli ini.
Masih terngiang di benak Misto, salah satu warga yang bahagia karena pertama kali merasakan penerangan.
Tapi kita kemarin udah ngeliat juga ya.
Sesudah rangkaian kenaikan tingkat suku bunga yang sangat agresif.
Atau gencatan senjata terjadi?
Sebab pasukan TPN itu tidak seperti dulu.
Terus intensitas permainan Argentina tuh.
Selain harganya yang cukup terjangkau, rasa pedasnya yang sangat kuat menjadi alasan pelanggan ke kedai ini.
Supaya atlet itu tidak terlalu dini untuk berprestasi.
Dia tidak seperti quick count.
Bisa mengkritik pemerintah menjadi apa namanya menjadi penyeimbang yang baik.
Jenis kereta api, jenis rem, kondisi cuaca, dan berbagai faktor teknis lainnya.
Jadi sehingga study tour itu memang perlu dilakukan.
Terdapat beberapa jenis singkong seperti manggu,
Jadi seandainya nanti dijual mahal sama Bos Kim Hong sih, ya nggak kaget lah ya.
Bangun.
Kemudian kepada pembeli data pribadi sebagai hasil curian.
Itu merinding juga dipanggil kan, maju udah.
Makanya kenapa apa yang dilatih koko harus sama dengan apa yang pertandingan.
Posisi 4 kali ya, karena gue melihat.
Gak apa-apa.
Para kusir delman yang mengandalkan hidupnya di atas delman berharap Pemkot Jakarta Pusat.
Bahkan mendatangkan pelatih-pelatih dari Indonesia sendiri.
Selain untuk melindungi kaki agar tidak terluka oleh tajamnya cangkang.
Di mana ada sejumlah bahkan negara yang juga bisa dikatakan kepulauan.
Tentu sudah menyatakan diri terbuka untuk membahas ini secara musyawarah mufakat.
Mungkin ini satu-satunya tempat di dunia di mana puluhan penjual nasi goreng berjualan di satu lokasi.
Tetapi bagaimana membangun kesadaran warga sekolah untuk patuh terhadap peraturan protokol kesehatan tersebut.
Tapi aftertaste-nya itu sangat amat teh yang pekat.
Apa ya, gue juga udah lupa modelnya. Ya, Snapchat kan maksudnya Ya
Jadi mungkin dia bingung mau ke mana lagi.
Filipina itu ada nama kuliahnya namanya Ateneo.
Eh, Den, tapi gue nitip salam ya. Lu kan sering live sama Zara ya. Gue baru tau loh si Zara tuh seumuran sama lu.
Tapi ada dari SMA lain juga, mereka gede.
Januari juga udah naik ke pro waktu itu saya masuk udah naik ke pro.
Tapi dia itu adalah bapaknya calon wakil presiden.
Karena menurut saya di sini.
Tapi juga namanya diambil juga di timnas elit muda itu ke depannya bakal gimana ya, Boy?
Sebenarnya heart rate itu perlu diperhatiin nggak sih, Dok, untuk saat berolahraga itu? Seberapa
Yang kayak misalnya bapak-bapak pakai.
Months where I'll probably be able to work again.

Untuk dalam posisi untuk bisa menaikkan elektabilitas.
Dan sudah diamankan, sebentar lagi akan pulang.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi pembelajaran ya.
Iya, kalau 100%
Katanya lu kan latihan tuh udah lama banget tuh, Boy.
Itu yang belum selesai sampai saat ini adalah kesulitan untuk membangun komunitas lagi.
Pak Gatot, saya membacakan press release pernyataan Duta Besar Inggris untuk Indonesia dan Timor Leste, Owen Jenkins.
Dan lu dekat juga sama.
Tapi progresivitasnya saya kira belum gitu ya.
Tadi disampaikan oleh Pak Menteri sekitar 300, tapi itu adalah baru perhitungan dugaan awal.
Pada etalase durian, Anda bisa memilih dan meminta ukuran buah.
Emas perhiasan bisa digunakan sebagai sarana untuk transaksi.
Untuk calon legislatif begitu.
Selamat datang di Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan.
Namanya Findlay Prep, Findlay Prep sekolahnya.
Pemerintah Australia memberikan akses.
Dan kembali ke tempat masing-masing.
Jadi kalau heart rate biasanya kita pakai patokan 220 dikurangin umur.
Emang instruksi dari pelatih atau gimana?
Yang memang ini juga import dari wilayah Afrika, terutama dari Cameroon dan Kongo.
Bicara apa sejarahnya persisnya, itu kita harus lihat di November.
Mirip-mirip zaman saya sekolah dulu gitu.
Timnas mungkin nyari alternatifnya ya pemain pemain yang masih di bawah umur.
Saya harus ngerti sebagai dokter spesialis kedokteran olahraga.
Pada periode Januari hingga November 2022 saja sudah mencapai 919 ribu pekerja yang mengklaim jaminan hari tua.
Kemudian ada mimbar juga di dalam, ada mimbarnya.
West Bandit tuh seneng banget loh menurut gue.
Bahkan warga Solo juga antusias sekali.
Sebenarnya ya saya nggak bisa nyalain.
Baik, Adi, semoga konser Coldplay di Indonesia ini.
Jadi prioritas-prioritasnya memang ke arah sana.
Jadi kemampuan-kemampuan ini yang harus dibangun.
Memang kalau lihat KPR.
Dan tadi terakhir saya di Pak Pandu.
Lalu bagaimana kondisinya di Indonesia dan apa yang harus diantisipasi?
Bisa dikatakan kompetensi banyak yang hilang.
Misalnya besok tiba tiba Anies dalam kalimat pembukanya bicara tentang untuk apa?
Oh iya, benar benar.
Kalau kita targetnya sudah di Thomas Cup.
Terutama yang menangani bagian penggorengan bebek.
Pada rangkaian kereta api bekerja dengan tekanan udara.
Adonannya hampir mirip seperti kue bolu dengan tambahan fla susu yang dipanggang bersama.
Untuk diambil atau dilakukan oleh para pensiunan dini ini.
Diperhitungkan itu gue udah yakin banget.
Nggak masalah. Tapi ketika tidak perlu tap itu adalah di titik awal.
Ataupun kenaikan signifikan dari suara partai Anda di luar margin of error.
Tentu tidak afdol ya jika tidak mencicipi nasi bebek lengkap dengan bumbu hitam yang pedas dan gurih.
Dan ini sudah dibahas di dalam forum terbuka, akan ada suatu forum musyawarah mufakat dari semua pimpinan partai politik.
Belum sih, kalau itu rahasia terbesar.
Peristiwa yang terjadi di exit tol Halim, Jakarta Timur pada Jumat 16 April lalu.

Berjumlah 1 ton 500.
Data urutan sekolah terbaik tahun 2021 masih belum dirilis karena sedang dalam proses pengolahan. Jadi.
Abis itu kita latihan.
Kalau misalnya dengan adanya restricted kayak gini, ya satu jelas pemainnya.
Santan rebus kemudian digunakan untuk menggaru beras ketan yang sudah dimasak setengah matang.
Maksudnya mungkin spesifiknya ulama Jawa Barat mungkin Bang ya.
Panti rehabilitasi disabilitas mental yang ada di Desa Sumberjaya, Kecamatan.
Ini kan bukan pegang sendiri kan. Jadi kalau nggak balesnya lama ya mohon.
Bulu sibatu mangara beta naeja. Le'leng bajunna cakkuri di passapunna.
Sebagian dari mereka ditemukan di jalanan.
Meski telah ada petugas PPKM di berbagai sektor, namun tentu untuk menekan penyebaran COVID-19, pemerintah tidak bisa bergerak sendiri.
Iya, ada yang masuk bertelur.
Bahwa ia siap bekerja sama dengan pemerintah untuk memperketat undang-undang misinformasi Australia dan menerapkan hukuman yang lebih berat.
Sekelas Oki Wira pun kayaknya masih deh kalau nggak salah ya.
Oke, sekarang kita langsung ke sana.
Lahir di Suaka Rhino, Sumatera, Taman Nasional Way Kambas.
Nah, jadi sehingga tidak terlalu banyak perlu upskilling.
Keteladanan tentu yang harus diutamakan.
Mereka harus saling bunuh di pertemuan terakhir mereka.
Ya, jadi 10 malam terakhir di malam-malam ganjil ya.
Negara maju banget gitu.
Kabar baik. Ya. Terima kasih, selamat siang.
Kalau gitu langsung aja yuk makan siang.
Itu diberikan obat-obatan sesuai dengan guideline.
Gue juga belum dapet jawaban pasti ya kalau masalah alasannya kenapa, soalnya.
Dikarenakan itu enak kalau sekarang, waktu dulu kan untuk ke sekolah itu susah.
Tadi Vincent nanya ke gue.
Bahkan dari 4 ini, 2 dana pensiun ada indikasi fraud yang tadi disampaikan oleh Pak Menteri BUMN.
Taman ini buka mulai pukul 6 pagi hingga 8 malam.
Soalnya si CO tuh sering nebeng di Instagram Nikita tuh.
Namun, para ahli mengatakan virus masih terus ada di negara ini dan bahkan di seluruh dunia.
Baik, kalau Anda melihatnya sejauh ini.
Biasanya kue keranjang dimasak selama setengah hari.
Rasa kenyal dari mie-nya, rasa lembut dari telurnya.
Bukan negara yang merasa besar tapi di kancah internasional tidak pernah muncul secara signifikan.
Tapi juga ada pertanyaan sebagai korban.
Dan ini bukan tersebab oleh terjadinya gempa.
Nah, saya ajakin masak tuh, Nya. Masak apa nih?
Setelah bersih dari kotoran yang menempel pada cangkang.
Yang ini lebih kenyal.
Yang menawarkan dunia hitam putih dengan 2D world.
Maksud gue ada, lu lihat aja di yang bubble kemarin kan West bisa berapa tim tuh yang masih pengen, yang masih bisa ada chance untuk masuk playoff.
Ini para peneliti masih menduga, perlu penelitian lebih lanjut.
Membuka peluang buat generasi yang lebih muda.
Di sinilah gerbang ataupun juga pembatas antara dunia luar dan juga dunia dalam Kajang.
Mereka dua orang itu keluar gitu.
Mengendap di dasar waduk, di mana airnya lebih tenang, itu menjadi kayak racun.
Kerang juga harus sesekali diaduk agar matang secara merata.
Atau apakah ada faktor faktor lain itu, Prof?
Gue selalu melakukan gini.
Rasanya ya, terus pedes.
Dengan mengunduh aplikasi keuangan yang dapat membantu mengatur keuangan gajian kita.
Yang kedua adalah kita harus kerja keras.
Ya udah. Nih Chen, untuk mengakhiri obrolan kita, kita main games lah, ya kan?
Siapa yang mau ngeluarin duit sebesar itu anjir. Iya.
Artinya kita siap untuk mengantisipasi itu semua.
Adalah tingkat suhu lebih dikurangi.
Begini, apa yang disampaikan oleh Mbak Margareta.
Pohon-pohon karet masih dapat ditemukan di desa ini, yang merupakan habitat bagi kekah.
Pemain ini mau masuk ke pro itu tujuannya apa?
Saling mengirimkan makanan di sini.
Di mata air Tilanga yang berada dalam ekosistem batuan kars.
Di sini kan minim bangunan ya, bangunannya terpisah-pisah sedangkan lebih dominan pohon.
Polisi yang menjadi pengabdi masyarakat betul-betul akan bisa mengayomi.
Ada beberapa kode yang akan disampaikan ke tim Ruang Udara Bali, yaitu Makassar.
Saya Nova Nayantaka akan mengajak Anda mengenal lebih dekat Peter Gontha.
Untuk persiapan mudik kali ini, pengamanan itu ada dua sebetulnya.
Bahwasannya pada masa itu sudah mempunyai kemajuan berpikiran seperti itu.
Lebih berani berinteraksi. Nih pegang tangannya, nah. Nah, lo, itu lo haus lo, kasihan lo, seneng kan? Yang
Setelah bertahun-tahun mereka pengguna air menikmati air dari sini.
Tapi di samping dipanggil timnas ya.
Itu berapa tahun, Mas, kayak gitu, Mas, diperlakukan?
Karena memang warna hitam ini adalah warna yang wajib digunakan di suku adat Kajang ini.
Apakah ini bentuk semacam konsolidasi atau pemilu terselubung atau bagaimana ya redaksi CNN Indonesia merespon hal ini?
Mungkin berikutnya dari Pak Hermawi Taslim dari Nasdem untuk menjelaskan kondisi.
Saya pun tertarik mencobanya.
Keinginan dia untuk mengontrol kesehatannya tidak ada.
Kini di lahan seluas 1000 meter persegi ini,
Good luck, semoga yang penting jangan ada yang cedera sih.
Ayah itu bisa ayah non biologis, misalnya ayah angkat, ayah tiri dan sebagainya.
Bagaimanapun jangan sampai Lebaran yang sudah.
Dalam hubungannya dengan partai politik ini?
Terutama yang terkait beasiswa ya.
Terus kita baru main game sekali juga gitu, santai aja.
Timnas A waktu SEA Games seleksi timnas 3x3.
Jadi kalau buat bikin oyek itu singkongnya yang putih. Yang putih, ya.
Mungkin itulah peribahasa yang tepat untuk menggambarkan kegigihan pria ini.
Terhadap perilaku pemilih atau tidak.
Tapi belajar apa yang ada di sekeliling dia.
Pak SYL. Pak SYL ketika mundur.
Disebutin aja dari Brooklyn Nets 4 gitu.
Empat Piala Thomas dan ini Mas Hari ini adalah pemain bulu tangkis yang bisa dikatakan paling lengkap gelarnya. Apa aja tuh, Mas Angga?
Berarti Areza sendiri sekarang di Garuda udah termasuk lumayan senior juga ya.
Ya cukup susah untuk ngarepin apalagi Galang ya.
Pengemasan hampers ini bisa disesuaikan dengan budget.
Lu berarti dulu di SMP di Makassar.
Yang biasanya mulai terjadi sejak 7 hari sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Misalnya ada anggota yang sakit, ada anggota yang meninggal, keluarganya maksudnya, keluarganya yang sakit.
Nah kalau si Temi itu bom bom sama si Marlin. Marlina.
Kita tuh Tem, jalannya pacaran yang
Mungkin Hang Tuah nantinya bakalan ketemu PJ, Rans, Dewa United, Prawira, dan NSH.
Ada sekitar 40 ekor kucing dari berbagai jenis yang mengikuti kategori perlombaan.
Dalam sehari sedikitnya 3.000 buah getuk pisang berukuran kecil dibuat.
Belum lagi nanti saling kirim mengirim hampers, mengirim paket Idul Fitri ya.
Ini Golkar dalam posisi tetap mengajukan Pak Erlangga Hartarto, ketua umum Anda, sebagai cawapresnya.
Kita masih kita diharuskan kayak ada tambahan pelajaran tambahan lah. Kalau aku ambil Inggris Inggris.
Berarti teh Dunkin mahal banget ya?
Dan ngelatih salah satu tim SMA yang tadinya gak kedengeran nih basketnya tiba-tiba jadi berjaya, Cen.
But for small amounts to
Walaupun risikonya tidak 0%. Betul.
Kementerian Perhubungan Republik Indonesia juga memprediksi nih.
Sekarang mereka ada di tahap yang justru menurut gue sangat krisis buat mereka gitu.
Yang kedua masih ada konflik.
jadi kalahnya gitu diakalin gitu
vaksin moderna juga relatif aman karena memiliki efek samping yang bisa dikendalikan
Tapi untuk kayak waxing,
Nah, kalau RUU KUHP ini sah, itu semua akan hilang itu.
Nah, kita stop di situ, kemudian kita melakukan penyelaman di situ.
Ya, tentu ini kebijakan yang akan sangat menguntungkan ya, Reinhardt ya.
Legon Pari bisa menjadi pilihan.
Alhasil, Anda seperti berada di alam yang sesungguhnya.
Jadi sesungguhnya kami mau.
Profesor Deborah Brennan adalah komisaris asosiasi di Komisi Produktivitas yang ditugaskan oleh pemerintah federal untuk mengkaji manfaat pengasuhan anak universal.
Rafah itu adalah perlindungan terakhir buat sipil Palestina gitu.
Atau sudah mulai melakukan uji coba untuk sekolah tatap muka.
Kan cepet banget tuh ibaratnya kayak dari Cio terus ke Papen, terus ke Antoni Erga cabut, akhirnya ke lu gitu.
Jadi menggunakan mesin seperti ini, kita bisa lebih cepat untuk kemudian bisa menyetrika spray.
Di tengah pandemi COVID-19, tidak jarang orang memanfaatkan untuk membuka bisnis atau usaha, termasuk bisnis parcel.
Apakah penyebarannya juga cukup luas seperti yang terjadi di Banten pada sore tadi?
Selain hadir dengan rasa manis asam yang khas.
Supaya pemilu ini sama sama berjalan.
Akhirnya kita mutusin untuk maklun ke orang.
Kali ini kita kembali lagi di segmen Sunday Talk with the Bus.
Nanti mendapat keadilan atau tidak.
Tapi kalau misalnya ngelihat dari clutch-nya atau form shootingnya.
Dan tadi memang disampaikan bahwa orang tua masih sedikit nih yang menyampaikan persetujuannya.
Tidak ada peningkatan jumlah alat-alat deteksi.
Pasti sih dua klub ini sangat didukung dengan ownernya ya.
Menurut Leukemia Foundation, kanker darah adalah salah satu kanker yang paling.
Bahwa setelah pemilu berakhir, sudah persoalan selesai.
Serta mengaplikasikan ilmu yang didapat.
Tapi itu nggak ngedang kena karena.
Ya udah dibaca itu semuanya lengkap.
Nggak bisa, nggak bisa. Harus keluar keluar.
Dan kekah serta manusia dapat hidup berdampingan dalam harmoni kehidupan.
Profesional. Dan hal-hal kayak gini kan sebenarnya.
Ya, memang kami mau proses ini harus dituntaskan oleh pemerintah, dalam hal ini negara.
Harganya Rp3.000 per buahnya.
Makanya kita kalau lu nonton pick up game Rocky itu bener-bener seru banget, men, karena
Untuk sampai menjadi asin, telur yang sudah dilumuri dengan adonan dibiarkan 15 hari.
Ada beberapa informasi yang memang harus terus disosialisasikan sampai level bawah.
Menyangkut dengan soal pemulihan ekonomi.
Udang tidak hanya berada di tepian, tetapi juga terkadang berkumpul di bagian tengah.
Saya berharap Pak Ganjar itu bicara tentang ideologisasi.
Lo ke Indo di tanggal berapa nih tepatnya?
Itu dulu begitu. Tapi ketika saya mengenal tentang bahasa isyarat itu sendiri, ternyata sama seperti bahasa daerah.
Kemudian langsung de facto ya.
Ketika masuk kawasan Kretek, ada sebuah jembatan yang saat ini menarik perhatian.
Buat saya uang nggak penting gitu, dalam arti kata penting.
Malah kemudian hal-hal yang tidak diinginkan.
Saya langsung masuk tuh ke situ.
Maksud gue jadinya ya bisa dibilang ya jadi kurang gitu loh.
Pelanggan pun tidak terbatas dari wilayah Bogor Kota.
Memasukkan pasapu atau ini kain yang.
Mengajarkan bahasa Indonesia karena tidak ada guru.
Untuk meningkatkan upah para pekerja.
Tapi bisa dapetin tekstur kasar juga dari tahunya dan ini nyerap ke kuah.
Tak selalu mahal. Yang ini.
Ngegantiin lah menurut gue, walaupun ya.
Ada dana yang di dalam terus kemudian kita alihkan dan yang lain-lain.
That's why in this budget we are strengthening Medicare and mental
Kendaraan yang akan menyeberang itu ada sekitar 1,7 atau naik sekitar 4.
Ini perusahaan milik orang, ya. Dan saya itu mendapatkan amanah.
Terus kan misalnya kayak Dame, Julian.
Lama-lama ini tidak lagi demokrasi.
Maka mungkin yang dimaksud melampaui tadi ya, ada kata melampaui.
Satu kintal itu menghasilkan 10 kilo sale.
Jadi Kekah ini selain perburuan yang terjadi yang kita sering dengar ya oleh telinga kita.
Dan informasinya akan selesai pada pukul jam 10 pagi esok hari.
Berarti sempet ini dong dari sma 1 ke Ragunan.
Ya wajar saja kalau sebelum pertengahan bulan sudah habis.
Lebih enak di Cisarua sih sebenarnya.
Apalagi buka peresmian bisnis seorang pengusaha yang agak problematik dipandang oleh para tokoh Papua gitu.
Tapi ketika bicara tentang soal sembada pangan.
Tuh gue. Duduk terus tuh gue sepanjang pertandingan itu kan. Mungkin.
Dan kita jadikan benteng pertahanan Nusantara sebagai sebuah satu kesatuan.
Wah, makan siang saya kali ini tuh udah enak.
Nah, apa tadi sampaikan oleh Kang Aceh bahwa Pak Erlangga tentu akan diusung oleh Golkar.
Nanti dijejelin ayat lo ya sama Coach Matt ya. Benar, benar.
Oh, ini tuh yang dirasain pemain gue ketika capek.
Dan pertanyaan dengan jelas, namun yang bisa saya gambarkan saat ini adalah akhirnya.
Plastik yang satu lagi itu buat bumbu hitamnya.
Tapi aku di Australia akan mengalami kayak gitu sih.
Dan kalau kita lihat baik bank besar baik maupun bank kecil memang prioritas untuk katakanlah membagi kredit itu tetap ke KPR ya.
Anak-anak yang lulus di kelas 3 SMP misalnya, orang tua harus memikirkan biaya masuk SMA.
Untuk bergabung dengan salah satu.
Iya, kalau udah beres ya pasti, udah beres kuliah pasti kita kan di.
Dari nol dulu, misalnya nggak pernah olahraga.
Sementara itu, para official dan pembalap yang akan bertarung diberikan kesempatan untuk melakukan track walk.
Are you worthy enough gitu untuk mengangkat.
Ini sebelum masuk liga tuh gila banget.
Setelah kemarin dia menang 55 poin lawan Louvre.
Yang paling Koko nggak mungkin menang sebenarnya Jatim.
Karena di banyak case atau di banyak kasus ya.
Jangan menebang terlalu tinggi ya, sebaiknya lebih dekat ke bagian pangkal.
Negosiasi politik bisa untuk merdeka, tapi tidak bisa dibarter.
Mereka nggak akan ketemu Prawira, nggak akan ketemu Pelita Jaya.
Dan tentu mudik pertama ini juga kemudian tidak menjadi.
Saya memang belum ke situ gitu ya.
Awalnya, Kim ditawari menjadi penerus bisnis kue keranjang milik rekannya yang tidak mempunyai.
Dihuni oleh 1.370 keluarga, Sawarna kini menjadi desa wisata penopang kehidupan warganya.
Dampak dari ketinggian atau luapan dari air kali dan.
Terus ya udah kita bongkar pagernya, nggak usah tinggi-tinggi.
Tapi kalau emang passionnya dia di basket ya kenapa enggak lanjutin di basket aja.
Atlet jadi atau artis jadi juga.
Jadi gue dulu yang diajak, terus si Jen pun diajak kemudian gitu.
Karena cething carane ora menyukupi.
Berarti bakal jadi fitur jamak dong ya ke depannya ya? Iya dong.
Nah, itu seteruas. Nah, ini agak dibanyakin.
Itu berada di dalam satu sekolah itu 10% kurang lebih.
Tapi juga nggak mahal-mahal sekali, jadi terjangkau. Makanannya menurut saya sih oke. Dengan kisaran
Mas Hasan, apakah Anda percaya bahwa bergabungnya Golkar dan juga PAN
Mungkin nanti habis ini Pak Bas mau foto-foto lagi, biasanya Bapak ada senjatanya nih yang dibawa ya kan, kamera siap-siap Pak.
Jadi setelah ini diantisipasi dulu, copot, Gasnya baru dibawa. Bawa, bawa. Sampai gasnya habis.
Maupun CNN Indonesia tentunya ya Pak.
Sama Bu Mega ya waktu itu. Iya, Bu Mega jadi wapres. Terus,
Kalau di liga kan kemarin kan sempet di dua seri pertama dia kan stealnya banyak banget tuh sama si Agam berdua kan. Iya.
Kan lu, gue baca juga kan lu salah satu yang kepilih di DBL All Star 2018 juga ya bang.
Biasanya harus bersekolah di pulau lain, yaitu Kampung Salaven.
Kami tuh punya mimpi itu Kaleb itu tuh sebagai tempat pelatihan dan usaha penyandang disabilitas di Sulawesi Utara. Itu.
Setelah adonan tercampur halus, adonan disimpan selama 3 hari.
Dari bola ya udah dia langsung kayak lebih.
Pulang dulu baru latihan lagi terus balik ke Surabaya.
Kerawanan untuk memanipulasi ini lebih besar.
Dan gue kadang-kadang, gue ini kok pelintan ya gitu.
Iya, terus kan di sana kan kayak nggak main-main gitu, kayak langsung kayak oke kita tekunin langsung basketnya.
Dan rencana umumnya kan ada Oki Wira.
Bubuhkan juga keju untuk menambah cita rasa asin gurih.
Agar menjamin keamanan mereka sehingga pembelajaran tatap muka itu bisa memberikan pelindungan.
Karena ini adalah daerah-daerah dataran tinggi di Kabupaten Mojokerto.
Sehingga kasus Abipura.
Terkait dengan misalnya soal food estate.
Yang kedua, kalau memang ini terjadi, maka semua pihak yang terkait itu harusnya diberikan hukuman yang setimpal.
Ini sekarang gue udah peringkat ke 10 anjing.
Yang diperoleh lewat cara-cara yang intimidatif.
Menurunkan konsumsi rumah tangga.
Liga tertinggi di Indo.
Andai nanti ya hanya 4 aja yang terpilih kan.
Iya, jadi waktu itu gue makanya berani ngambil mesin karena duit DP itu gitu, duit orang gitu.
Yang memang ada perseteruan secara.
Di Indonesia, penyakit ini juga menimbulkan permasalahan tersendiri menjelang Hari Raya Kurban atau Idul Adha.
Tapi itu juga saya menyimak gitu ya dan melihat langsung juga.
Ya, banyak masyarakat tidak tahu bahwa perusahaan ini perusahaan multinasional begitu beroperasi di banyak negara.
Siapa yang diganggu jin atau setan atau.
Notaris yang dulu menandatangani surat perjanjian kami itu.
Yang ada adalah kepentingan yang abadi.
Kejaksaan, kepolisian, dan KPK.
Memang kan kami kan agak kebingungan sebenarnya bagaimana caranya begitu, dan sempat takut juga apakah nanti ada yang mau beli atau enggak gitu kan.
Ada yang cuma 2 minggu, ada yang 3 minggu, ada 4 minggu.
Jadi gak zaman-zaman dulu banget lah.
Tapi tanggalnya itu bentrok sama
Mungkin ini sedikit aja kali ya.
Dihitung pemain lokal kayak Brandon Jawato gitu.
Bukan, ini nanti kan gue bilang di next podcast baru gue jelasin. Ya pokoknya itulah ya.
Bagaimana mereka menanggapi banyaknya berita palsu yang juga mudah dijumpai di berbagai platform media?
Ini loh, ada ini juga, maksudnya ada berkah juga kemarin.
Kalau kita bandingkan ya, apakah situasi ini akan terus berubah atau tidak gitu ya.
Dapat memberikan efek berbahaya bagi kulit.
Saat itu lu ketika dipercaya buat.
Dan bentar lagi juga bakal ada All Star.
Begitu udah itu kan pas masuk tuh kita kayak.
Di luar itu, para wali kota, camat, lurah juga sudah melakukan.
Tak hanya memiliki pemandangan pegunungan Kars yang menakjubkan, kawasan ini juga memiliki sejumlah situs gua prasejarah.
Rencananya sih prospek 2021 500 orang ya.
EPAS memfasilitasi untuk membuat hatchery-nya di awal tahun 2018.

Saya kira memang akan trennya.
Sudah bergabung di CNN Indonesia.
Perkiraan itu azan Isya, Pak, jam 7.30-an.
Iya. Satu cukup untuk entertainment aja gitu kalau menurut.
Ya, makanya kami sangat menghormati posisi presiden ya.
Bahan bumbu dan sayuran dibeli setiap hari untuk menjamin kesegaran dan menjaga kualitas makanan.
Nah, biasanya Mbak Megi, dia juga perlu tahu kenapa sampai dia menghabiskan uangnya di awal pekan.
Telling me that I would lose 75% of my supports with my psychologist.
Yang kedua ya pasti tentang timnas elit muda yang lagi TC nih.
Namun seiring akulturasi budaya, paella kerap disajikan dengan seafood seperti udang, cumi-cumi, dan kerang atau yang biasa disebut paella de marisco.
Ini sudah terpapar sebelumnya oleh.
Satu, kita semangatin teman kita yang bener-bener kayak, let's go guys, let's go, let's go.
Waktu itu gue punya satu bisnis juga kan sebelumnya yang gagal.
Antara Amerika Serikat, Inggris, Israel tentunya melawan kelompok-kelompok Arab yang kemudian membentuk front baru.
Masjid Nabawi mempunyai keutamaan, yaitu jika jamaah beribadah di dalamnya.
Meski diimbau untuk tidak mudik menggunakan sepeda motor, tapi ternyata pemudik dengan moda ini cukup banyak.
Nanti kalau misalnya ada penampilannya. Oke,
Jadi tinggi atau rendahnya seseorang itu sebenarnya faktor yang utama itu genetik yang pertama.
Paling cuman segitu-gitu aja.
Kami tidak terkendala apa pun ya kecuali jaringan gitu.
Per 28 November 2023, kampanye calon presiden dan calon wakil presiden 2024 resmi dimulai.
nah menurut gue latihan ini untuk bumi halnya gitu mereka itu kita berpikir mereka upblok
Mencoba sistem dari yang diberikan Coach Budi sih.
Sayang, kali ini hasil panen tidak terlalu banyak.
Jadi air laut itu 2 derajat Bome ya.
Apalagi pemerintah sudah menyiapkan subsidi ya.
Masuk dalam 5 kabupaten kota termiskin di NTT.
Hingga Selasa kemarin, penyidik Polda Jatim telah melakukan pemeriksaan.
Apa aja nih yang
Nah, iya, ada dalam
Kalau mau juara udah 17 pemain lu tukar sama satu LeBron dah.
Harus terus pengetesan dan terus tracing.
Dari luar koko aplikasiin di sini.
Nah, coba aja, pendapat lu gimana aja menurut lu? Ada wacana.
Memang hasil penelitian dan literatur yang kami baca, memang sorghum ini karakteristiknya tahan sekali terhadap kering.
Besaran tarifnya adalah spesifik disesuaikan dengan besaran kenaikan dari HJI tersebut.
Memang lah gitu di Indonesia kan orang kalau lebih ke main bola gitu kan.
Terus tadi juga sempat saya lihat ada satu yang udah dicek.
Baik, ini ada pay later yang harus dicicil pastinya setiap bulannya.
Kalau memang ini stunting, harus dikonsulkan ke rumah sakit yang ada spesialis anaknya.
Kan justru adalah memperluas lokasi dari CFW itu sendiri.
Seperti kalau orang kita mungkin udah biasa ya dengan makan tengah.
Nah, ini memaksa memang Federal Reserve harus menahan suku bunga di atas dengan periode yang tinggi tadi.
Di sini sangat banyak dikenal oleh seluruh dunia gitu.
Seru sih Mas, dan ini juga pengalaman pertama bagi aku sih.
Beberapa ratus meter dari Taman Dukuh Atas itu kan sudah ada mall kelas atas ya.
PSE ini diminta untuk memberikan literasi.
Tumbuhan tersebut memiliki kemampuan untuk menyerap polutan.
Kemudian kita lihat juga yang ketiga.
Salah satunya di Norwegia nih.
Pas SMA itu udah dibikinin ring basket sih.
Ada puskesmas, dekat ke pelabuhan.
Baik, kalau SL kan terkait dengan kasus hukum, Pak Ujang.
Mungkin kurang lebih seperti itu, Mbak Anissa.
Apalagi sekarang dia udah bulking banget ya.
Jadi dari 20 video ini paling hanya ada satu dua yang akan mencapai titik target yang diharapkan.
Tidak menunggu lama, saya langsung mengikuti proses pembuatan adonan untuk membungkus telur agar menjadi telur asin.
HS code yang dimaksud itu adalah HS code.
Persentase pengereman yang diindikasikan dengan besarnya gaya rem.
Jadi kita ngambil dari beberapa makanan ciri khas dari Nusantara yang emang banyak dicintai sama orang-orang di Indonesia.
Nah, itu nanti kasusnya akan beda-beda setiap orang.
Kalau dulu kita cuma hanya dari tengkulak aja, karena ada wisatawan, nilai.
Istilahnya menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM berat di Papua.
Dewi juga mengakui bahwa kehidupannya acap kali tak terpisahkan dengan musik, seperti sang ayah.
Ini bisa membantu agresi ini bisa paling tidak berhenti.
Dari ini, dari maksud gue IBL apa NBA dulu?
Terus untuk packaging dan sebagainya, nanti kita akan kemas sedemikian rupa sehingga dapat lebih diterima di pasar luas. Wes. Robiso.
Nah, akhirnya beberapa siswa itu mengatakan.
Gak menutup kemungkinan untuk hal itu. Ya, tapi ini di samping topik kita corona tapi jadi melebar nih ya.
Dia rancang itu menjadi sebuah CeFi.
kita harus bersyukur gitu aja. Kalau misalnya emang enggak, berarti kita harus lebih lagi gitu loh. Iya.
Jadi ketidakpercayaan terhadap survei, quick count itu saya alami tahun 2004.
Maka membutuhkan jarak pengereman agar benar-benar berhenti.
Tapi cerita si Michelle yang pas lagi tanding di Malaysia itu cedera tuh bener ya?
Ya, saya melihatnya begini, Mas.
Nah, yang jadi PR saya waktu pertama kali main di pro itu ya itu.
Dan handphone juga hanya bisa digunakan untuk mengambil foto di depan rumah tersebut.
Rumah makan Padang yang berada di sekitar kawasan pabrik.
Memang sebenarnya kekuatan dari sma 3 dulu rata juga.
Karena ya nanti akan memang akan mengancam kebebasan pers.
Jadi menjadi suatu perusahaan yang akan kita harapkan bersama.
Masalah keuangan yang dialami developer berbuntut pada mandeknya pembangunan proyek perumahan.
Sementara pada hari libur dan Lebaran.
Kalau kita mau misalnya gitu basket, oh defense-nya mau man to man.
Jadi kayak walaupun kita bersaing,
Bahwasanya ini ada saya di lapangan mendapatkan iklan.
Cuman yang anak-anak barunya ini loh.
Fotografer yang biasa mengambil gambar dengan objek tak kasat mata.
Walaupun kemudian booster di mudik tentu harus dipikirin juga.
Coach Meldy tuh kemarin ngasih pernyataan kalau mereka tuh gak akan ngelepas nih pemain-pemain lagi nih.
Seperti apa? Seperti apa sih sebenarnya sosoknya yang mungkin tidak banyak diketahui banyak orang?
Kalau ini tidak muncul ya untuk apa kita nunggu debat?
Mendirikan SD swasta, dan menjadi guru relawan.
Dibilang ngerugiin, dirugiin, ya cukup dirugikan sih menurut gue. Kalau gue sih ya.
Saya juga belajar menata rambut. Misalnya rebonding, itu harganya Rp100.000.
Kalau lihat yang kayak gitu ntar ke depannya.
Setahun berlalu, rasa sakit masih kerap Guntur rasakan.
Juga sangat cocok dengan kondisi kering di Sumba.
Banyakan waktu, tapi selalu dipantau dari samping. Jadi kalau misalnya kita udah sulit, dia selalu.
Tencha adalah daun teh mentah yang digunakan untuk membuat matcha sebelum ditumbuk.
Ini menarik juga sih fenomena yang mungkin Vincent juga sempat nanyain juga ya.
Pojokan tuh nanti hasilnya bisa kelihatan.
Menurut gua Pacific atau Borneo masih punya peluang sih.
Lebih banyak menciptakan lapangan kerja.
Dan kalau ada praktikum-praktikum mungkin harus menggunakan APD tertentu.
Supaya misalnya lu jangan terlalu kaku lah, lu mainnya harus bisa main luar juga atau gimana coach?
NBA kalau nggak salah itu hampir 400-500 juta dolar.
Kami kurang kolesterol karena makanan alamiah.
Kita akan berbincang dengan Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga Gatot S. Dewa Broto.
Filipina sih bener-bener bisa ngimbangin ya, Chen ya. Iya, makanya kalau gue ngeliat dan dia.
Tapi untuk masalah donasi-donasi gitu.
Iran, Irak itu adalah mitra mereka untuk melawan komunisme.
Tadinya dia mau nanya itu awalnya kan.
Sebuah tantangan sih, Mas.
Untuk proyek senilai 18,3 triliun rupiah.
Apalagi para siswanya selalu berhasil menyabet gelar juara di berbagai olimpiade sains.
Atau PLTMH yang dibangun oleh Dinas SDM Provinsi Jawa Tengah pada 2000.
Terus kalau lagi teknik biasanya kita cuman kalau nggak ada ring, yang nggak ada ring kita cuman ball handling.
Kalau kemudian mau dibikin semacam perjanjian bahwa oke, saya bebaskan, setelah ini kita negosiasi, itu bisa.
Iya, di Jakarta dulu.
Persen untuk pemerintah Kabupaten Mojokerto, 45% untuk Perum Perhutani Divisi Regional Jawa Timur, dan 10% lainnya untuk Lembaga Masyarakat Desa Hutan Seloliman.

Daun tarung ini menghasilkan warna biru kehitaman yang menjadi ciri khas sarung suku Kajang yang disebut tope leleng.
Melanjutkan sistem pemilu terbuka.
Sama warga binaan lain, jadi untuk menjaga ya Mbak ya. Jadi makannya didahulukan setengah jam.
Karena tidak lagi diterima oleh masyarakat.
Jadi bagi kami Dewan Pengawas kembali terlihat lembek dalam menangani dugaan pelanggaran kode etik yang melibatkan pimpinan KPK.
Terus dibuangnya Michelle terus didudukin di ini mukanya jadi luka.
Ya, dipanggil pasti sama dia lagi.
Betul. Oki Wira juga, Bu, under umur.
Yo, aman, aman, aman, aman. Gimana, gimana, Jer? Jadi lu pengen dikenal sebagai apa sih sebenarnya?
Kerjasamanya hanya dengan China, tapi tidak dengan negara negara yang lain.
Jalanin sekolah 7 bulan, 6 bulan lah.
Memiliki interaksi yang berkualitas yang sulit sekali ditemukan pada hari kerja. Nah, untuk dapat
Nah, dan itu juga terjadi rawan pangan waktu itu.
Harusnya kan untuk wilayah-wilayah.
Partai Golkar dan Partai Amanat Nasional sepakat bergabung dengan koalisi Gerindra serta PKB menghadapi pemilu 2024.
Yang jelas semua kemungkinan pasti akan terbuka karena di politik seperti itulah yang selama ini terjadi.
Karena nanti taripang yang sudah diambil dibawa ke kapal untuk diukur nanti, tidak.
Udang. Tapi sebelum membuat bumbu petis yang nikmat dan gurih, kita harus memanen bahan bakunya terlebih.
Kita harus menuruti peraturan ya.
Sebut saja Bangladesh, India, Myanmar, kemudian ada juga Kamboja.
Supaya tidak bisa dimasuki oleh ideologi ideologi internasional yang sangat potensial misalnya mengancam bangsa dan negara.
Arti kata saya ini profesional sejati dalam arti kata.
Terdapat beragam menu mie ayam yang bisa dipilih.
Kalau saya, kalau orang sudah merisikokan uangnya untuk sesuatu.
Dan wah, begitu menggiurkan.
Untuk TC. Ya, tapi Chan, tapi sebelum kita masuk, ya sebelum kita masuk ke bahasan timnas.
Salah satu fungsi bambu, semua bambu itu kan untuk filtrasi air.
Memberikan sharing terus. Sehingga.
Mumpung harganya lagi banyak diskon, mumpung banyak pilihan gitu ya.
Iya, mungkin kemarin posisi empatnya juga kayak nggak ngisi ya.
Kalau kamu itu bagus di mata kita gitu.
Terus paling sikat, bersihin, sehingga ya penampilannya ini adalah joglo asli.
Ataukah ini hanya sekedar live service?
Dengan tunjangan mereka yang lain segala macem. Ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Setelah 8 tahun kasus ini bergulir?
Mungkin ya kita lihat aja sih nanti.
Itu skill set lah. Skill set yang.
Karena dari awal dia adalah lack of security.
Ya akhirnya mungkin ya skill juga nambah lah gitu.
Ya, memang yang kami butuhkan untuk pengembangan itu adalah manajemen.
Pokoknya jadi intinya tuh.
Jadi mungkin sebagai background story, Kakak Beto ini adalah security di EGP ini.
Kalau nggak salah dokumen paling baru dari Bank Dunia yang juga menunjukkan kemampuan manusia belajar secara ngatur jadwal sendiri.
Namun, kini beberapa produsen.
Ya, tidak ada dalam pengalaman kami tidak ada perubahan yang cukup signifikan yang akan terjadi.
Lu smp kan diajarinnya pasti post move mulu.
Varian baru kan, itu ada Delta ya.
Sampai sekarang aja anak-anak Hang Tuah kalau ketemu coach itu aja.
Kenapa kok bisa seorang Joko Widodo yang punya partai, yang anggota partai mengendorse partai lain misalnya.
Baginya, hidup bukan perihal mengambil apa yang telah ditebar.
Misalnya emang di sampai akhir musim ya, kita sampai seri 4 ini kan dia waktunya bentar lagi untuk main ya.
Dari sisi kita, kita mengembangkan konsep long term athlete development atau pengembangan atlet jangka panjang gitu ya.
Sang murid yang mengaku senang pun berterima kasih kepada gurunya.
Kalau Areza kan main 55 dulu.
Sudah pasti area ini dikhususkan untuk area bermain dan rekreasi anak.
Tentu kalau nanti ini sudah kita permanenkan.
Pas banget kayaknya ya sama Zion di bawah itu anjing. Gokil juga tuh Adam sama si Zion bareng main. Semoga.
Satu SMP terus pindah ke PPOP.
Sehingga ada dugaan penggelembungan suara yang dilakukan.
Nah, kita akan membahasnya bersama Ketua Umum Asosiasi Pedagang Aset Kripto Indonesia Aspakrindo, Bapak Teguh Kurniawan Hermanda, akrab disapa Pak Manda ya.
Nah, sunscreen itu memang gunanya untuk melindungi dari sinar
Sehingga meskipun manfaatnya tidak banyak, suara orang tua yang protes juga semakin banyak.
Tetangganya Faisal, Win.
Penerapan protokol kesehatan yang 3M.
Erick berharap FIFA tidak mencoret Stadion Utama GBK usai audit terakhir pada 21 hingga 27 Maret 2023 nanti.

Dia benar-benar masih kayak, kalau menurut gue ya, ini mungkin ini asumsi aja sih.
Sangat rawan untuk terjadinya.
Yang di luar sana mendapatkan banyak air bersih dan bisa minum sebanyaknya biar tidak dehidrasi.
Hanya membersihkan debu-debu tipis dengan vacuum cleaner saja.
Bahkan beberapa kali pujian yang abang sampaikan juga.
Dan ini yang memang mungkin akhirnya untuk kita balik lagi ke Indonesia sendiri.
Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Nggak ada ya, makanya.
Banyaknya. SMA nya doang. Jadi.
Kan tidak perlu yang Muslim ikutan misa Natal.
Kali ini penanaman 2024 bambu dilakukan di lereng Songkro.
Nah, ini yang kami harapkan ke depan.
Sepakat sih masalah ini ya.
Sebab kalau misalnya mereka dalam posisi kalah kemudian membenarkan hasil survei di depan publik.
Saya kira Presiden Jokowi akan memantau betul dan memastikan.
Total seluruhnya pihak dari panitia penyelenggara sendiri menyediakan sekitar 50.000 tiket.
Bahwa ini adalah tempat tinggalnya masa purba dulu.
Dan sejauh ini, tempat yang kami tinjau
Kaesang Pangarep yang dinyatakan sah menjadi suami dari finalis Putri Indonesia 2022 Erina Gudono.
Ada manis dan buruknya gitu ya.
Filipina itu, ini untuk patokan aja ya.
Baik dari segi sablon, kriya, dan.
Perajin di komunitas Tuli Peduli Bitung.
Saya nggak tahu kan sejauh mana itu bisa terjadi.
Maksud gue dengan 17 first pick yang dia punya nih.
Tapi kalau mau menambah cita rasa bumbu petis, bisa juga ditambah dengan beberapa rempah-rempah.
Oke, beres, saatnya kita ke area laundry.
Melakukan kerjasama untuk melakukan konversi oksigen.
Ia harus berjalan kaki sekitar 2 km dari tempat tinggalnya di Dusun Kadudahung,
Dengan melestarikan permainan tradisional.
Masuk SMA dapat beasiswa juga ibaratnya kan.
Ya, gue harap sih kayak gitu sih. Maksudnya dari pemain-pemain muda ini bisa ketemu yang.
Karena nggak merugikan juga sih.
Halo, ketemu lagi di Yuk Maksi. Nah, seperti biasa, Yuk Maksi kali ini akan memberikan berbagai
Dan mereka sampai detik akhir masih compete di playoff spot. Fighting.
3x3 itu bukan hanya sekedar main biasa.
Tetapi karena memang terjadi banyak sekali mutasi di dalam rantai genetiknya.
Temen-temen yang lagi dengerin emang punya duit.
Jangan dicurangin lah kasarnya gitu loh.
Usai video itu diunggah ulang oleh Menko Polhukam Mahfud MD dalam akun Twitter pribadinya.
Si Febri kan sign banget tahun ini kan kelihatan banget kan semuanya.
Dinas Kehutanan Provinsi Sulut.
Setuju apa nggak setuju kalau misalkan Derek nggak jadi pemain basket, nggak kenal basket?
Karena mungkin disclaimer dulu kali ya.
Jadi prosesnya sebelum ke final itu kan karena sudah kalah.
Kita geser ke salah satu menteri lainnya yang statusnya masih sebagai saksi.
Wah, Arini senang sekali melihatnya.
Kita jangan terpengaruh sama postingan-postingan orang yang bisa lari sekian pace-nya.
Dari sekian makanan otentik khas negeri singa, ada loh hidangan penutup yang tak boleh dilewatkan karena nikmat, yaitu fried carrot cake.
Makan gorengan gitu boleh.
Kami sudah berhitung dan betul pada saat vaksinasi yang kedua malamnya langsung berangkat.
Pengalaman beliau ya, umur semakin bertambah.
Cuman kalau buat kita yang istilahnya bergelut di bidang kepelatihan, pasti.
100%.
Begitu juga pada saat pembelajaran.
Ya, awalnya Sulin memang hanya iseng menjadikan anggur sebagai tanaman penghias pagar rumah pada 4 tahun lalu.
Sebenarnya seperti apa sih proses pembuatan peyem Bandung?
Karena sesuai dengan peraturan daerah, KJA di sana dilarang.
Hadiah buat mereka tersendiri sih, maksudnya kerja keras mereka gila sih. Jadi makanya wajar kalau misalkan.
Kayu bakar yang digunakan pun tak sembarangan.
Utara, Riau, Kepulauan Riau, Bangka Belitung, Jambi, Bengkulu, Sumatera Selatan, Lampung, Banten masih.
Untuk memberikan akses yang lebih luas bagi masyarakat terhadap mendapatkan obat.
Terus kebetulan Coach Oki DKI, jadi cuma ikut-ikutan doang.
Harus sedikit tipis untuk nanti di apa nama itu.
Tapi saya mau buat sendiri karena kebetulan di rumah lagi ada bubuk jelly kelapa muda.
Ya, kita tunggu taji dari DPR gitu ya, apakah bisa mereka mengundang Dewas KPK dalam pansel KPK nanti.
Maksudnya kayak kalau kasus Prawira tadi kan sebenarnya ya.
Pipihkan bagian ujung besi baja dan dibuat melingkar.
Tentu pendapatan mereka kecil.
Atau proses pemulihan itu kan harus disadari bahwa kita tuh pulih tuh bukan painnya hilang ya.
Salah satu personil damkar senior yang bertugas di sini.
Kita boleh dengan waste redesign tersebut.
Pastikan kita fit dulu untuk kita berolahraga.
Menurut saya ini kan bagus ya.
Kan gitu-gitu. Oh, jadi artinya salah satu faktor itu adalah.
Muncul pribadi-pribadi tangguh berdikari di tengah keterbatasan yang mereka miliki.

Orang Sumba terkenal sebagai pekerja keras.
Kalau timnas mau aku boleh nggak balik ke Indonesia?
Itu yang ada Kalisa gak sih? Atau gak ada ya Cen ya?
Nah, begitu juga dengan tadi ketika gate tol itu harus digratiskan.
Karena ketika kita tidak bisa menjangkau kualitas, maka kuantitas jadi acuan untuk mendapatkan lebih banyak hasil.
Akhirnya kita udah mulai ke merambah ke coach coach nih kayaknya.
Dia udah bingung duluan dan nggak ada.
Termasuk juga berdasarkan indikasi setelah putusan MK nomor 90.
Di dalam ruangan, kami ternyata dijaga oleh
Kita kembali lagi ke proses memasak ketan.
Untuk tim 3x3 Banten nggak jadi ngirim ya.
Terjadi peningkatan mobilitas warga sebanyak 26%.
Berikutnya mungkin concernnya nggak ke sana, otomatis kan ini tanaman makhluk hidup mati.
Tapi mesin mesin pengolah yang ada di Indonesia ini juga harus ditingkatkan.
Karena saat ini masyarakat juga banyak yang mengkonsumsi makanan jadi ya.
Bangsat. Apa kita angkat topik yang itu aja nih?
Bagi banyak pasien yang menderita penyakit kronis.
Dan kebukti sih. Padahal dulu tuh, Bo, klub kita tuh sebenarnya juara terus nggak sih?
Itu rata-rata udah ditarik sama tim gede.
Kalau chaos kan yang nama jelek Pak Jokowi.
Dan paling penting bagaimana kemudian mengumpulkan semua stakeholder.
Dan kembali lagi seperti yang saya sampaikan tadi di awal, Nana,
Salah satu hal yang perlu diperhitungkan.
Terletak di Provinsi Sulawesi Utara, kabupaten ini termasuk dalam kawasan Teluk Tomini.
Nah, kita tahu bahwa banyak masyarakat kita skillnya bukan level pendidikan yang tinggi ya, tapi level menengah.
Eh, tapi Cio itu kan S2 ya kalau nggak salah.
Kemudian mempertunjukkan hal-hal yang orang normal nggak akan bisa.
Ya, baru pertama kali ikut Thomas Cup ya.
Tak memerlukan waktu lama bagi bayi badak tersebut untuk berdiri.
Ya, kalau kita lihat dari keterbukaan informasi publik ya, yang disampaikan.
Setelah seluruh singkong yang dipanen dikupas, tahap selanjutnya adalah merendam singkong.
Ya, Habib juga cedera, nggak ada big man juga.
Pada jam tertentu mereka itu justru menjual produk-produk kerajinan buatannya.
Kapan dia boleh main? Oh, dia boleh main cuma 10 menit.
Beliau adalah senior laundry manager.
Karena harus ngurusin tim-timnya gitu-gitu. Ya, kalau gue.
Atau mau membeli saja di rumah makan favorit Anda?
Dipenuhi dengan kekerasan, konflik bersenjata, pengungsian, penyanderaan.
Patung Yesus Memberkati di Buntu Burake ini salah satunya.
Untuk kaki palsu, kami punya konsep seperti ini.
Biasanya mereka menggunakan memilih sore hari.
Bayah ini kan dikenal sebagai wilayah yang rawan gempa bumi.
Kayak pawai terus dilempar.
Maksudnya kayak Bukan, Adi Pratama gitu kan footworknya gila banget gak sih?
Sebagai guru baru mulai tahun ajaran 2023-2024, Meli Anwari mengaku sempat ragu.
Di tempat lain, ya, Islam hadir dari Sunan Prapen.
Khawatiran presiden ketika ada tanggal 28 itu kan hari Kamis ya.
Nate Robinson soalnya tadi lagi viral juga.
Keduanya berdasarkan pada pengembangan teknologi kecerdasan buatan.
Mbak Dewi ini kan meneruskan Pak Peter untuk Java Jazz.
Kemarin kita menang pileg.
Kalau Coach Bedu tuh seumuran sama Koko atau lebih di atas Koko atau di bawah malah?
Iya, tapi dulu Sabda belum sejago sekarang, kayak dia bener-bener baru main basket, tapi emang udah tinggi banget gitu.
Indonesia ini kan 10 tahun belakangan ini dinilai.
Harga persatuannya saya tidak tahu, apa namanya, tentu akan berbeda-beda gitu di sana.
Baik, baik. Ada potensi tanah longsor juga Anda katakan.
Tapi untungnya dari gue bisa rapid test, gue tiap minggu udah 4 apa 3 minggu ini gue rapid test terus.
Kadang-kadang dia suka telepon tuh ke saya.
Lockdown duluan buat nggak main.
Vaksinasi itu dilakukan pada kelompok-kelompok yang beresiko untuk tertular.
Dari 500 itu biasanya akan bisa dapat telur seperti ini sekitar 300 per hari.
Ini pesennya ini ya, dalam banget ya buat teman-teman basket semua ya.
Dan kemarin menimpa SMK di Depok ya sebenarnya sebaiknya sih dilarang saja gitu.
Dengan berbagai cara, ada yang saya politik ya, dengan perjuangan politik ya, seperti wadah koordinatif ULMWP.
Nge-pick pemain pemain muda ya.
Bubble nggak murah juga gitu. Kalau gamenya diperpanjang. Iya, iya, iya.
Ya, satu yang selalu menjadi pegang saya, impresi pertama ya, impresi pertama tahu ya, impresi pertama itu kesempatannya cuma satu kali.
Yang menarik dari mengolah peyem di Cimenyan yaitu menggunakan hawu.
Di mana di situ kemudian ada kompensasi bulanannya juga.
Sampai 1900.
Namun tak banyak yang memotret mainan atau action figure pada sebuah set yang ditata menyerupai scene dalam film.
Bahwa sosialisasi yang disampaikan oleh kepala sekolah kepada gurunya.
Karena mereka habis si Hassell pindah ke Lakers.
Kan sudah habis waktunya mungkin seperti itu.
Itu masih sekitar 9% begitu untuk KPR.
Pak Rudi, saya sangat penasaran dengan motif anyaman yang saya lihat di luar rumah dan juga di dalam rumah.
Sisa pemerintahan Presiden Jokowi.
I have more energy, improved mood. Di Australia, pendengar, salah satu perusahaan saat ini menawarkan perangkat CGM dan program dukungan.
Nah mungkin ngelihat mereka secara tim dengan nama timnas gitu kan.
185 sih. Sama, skill sama. Ya udah.
Keberadaan ojek pengantar wisatawan di Sawarna.
Tantangan paling berat apa sih tadi di dalam?
Yang di atas ya, usianya kan beda kan.
Setelah mengajar pada pagi hari, Sri langsung mendata atau mencari warga.
Anaknya yang menggunakan sepeda listrik. Menanggapi lemahnya aturan sepeda listrik padahal sudah ada korban jiwa, pakar otomotif safety driving Sony Susmana juga menyayangkan tidak adanya sanksi bagi pelanggar aturan sepeda.
Kapan saja jika diperlukan.
Terhadap 5 saksi termasuk pegawai hotel.
Kemudian Pak Muhaimin akan bergerak dahulu karena akan menuju ke tempatnya Pak Anies Baswedan.
Kalau kita itu kebanyakan ngambil dari saweran gitu ya.
Di markas Kodim 0502 Jakarta Utara ini terbuat dari dua kontainer berukuran 20 kaki yang disusun.
Itu ya nggak bakalan ngejar gitu loh.
Jangan pernah lupa sama skor ini.
Kalau misalnya kita tahun depan.
Yang di mana hari tua mereka yang tadinya cerah menjadi sirna.
Harga getuk pisang dengan versi labu keju ini mulai Rp8.000. Kita icip ya.
Yayasan Leukemia mempunyai rencana baru.
Rumah joglonya. Hutan Hujan Grill and Kitchen. Di sini Anda bisa merasakan nuansa Jawa yang
Ya itu buat yang ada scouting NBA.
Bahwa akan melakukan pendekatan yang soft untuk problem di Papua.
Ya, gerakan dia lebih banyak main di outside lah sebenarnya.
Tapi kayaknya Harden benar-benar butuh juara sih.
Juga. Ini point guard yang menurut gue.
Sejumlah rumah panggung yang berdiri di tengah persawahan membuat tempat ini terlihat bagai lukisan.
Sehingga tidak terjadi kehilangan.
Kesambet atau jadi tumbal, mungkin seperti itu.

Untuk nanti masuk ke angket.
Nah, kita pikir langkah BI ini cukup baik dan tepat gitu ya.
Daerah dengan penderita diabetes terbanyak di Bali.
Papeda biasanya dimakan dengan ikan kuah kuning.
Enggak, soalnya Udah tanding kok setau gue.
Oh, si anak basket tuh.
Termasuk soal bagaimana mencari keseimbangan hubungan Indonesia terkait dengan China ataupun dengan Amerika.
Tapi kali ini cukup berbeda nih Chen ya.
Agar tak berdampak buruk pada tubuh.
Namun beberapa pesawat hanya akan melintas di ruang udara Jakarta.
Harta yang paling berharga adalah keluarga. Jadi ya,
Ada ransomware dan seterusnya. Bisa jadi.
Yang sering diulang oleh semua kandidat capres.
Kampanye negatif yang mengungkap kelemahan atau kesalahan lawan politik.
Dan tentunya kita udah episode keberapa, Chen ya? Ini. Ke 21.
Masih tidak mempersoalkan soal dinasti politik.
Makanya ya gue sih kalau ngeliat lawan, kalau misalkan Indonesia mainnya kayak gitu di kayak first half gitu lawan Philippines nanti sih, mau lu lawan kayak yang pemain NCAA nya juga pasti kalah sih jauh.
Jadi banyak teknologi-teknologi yang hadir di sini, khususnya di projection.
Reza percaya timnas akan lebih baik.
Atau kalau misalnya di situ ada inflamasi kan ya inflamasinya diobatin dulu dong gitu.
Namun ini adalah sirip dari ikan masapi yang terletak di dekat kepala.
Karena Coach Bedu mungkin tahu saya kan di.
Dan dia crunchy, terus kemudian nggak bau juga di mulut.
Mendukung Prabowo juga direstui karena dua-duanya merupakan bagian dari pemerintah.
Memasangkan Prabowo dengan Ganjar.
Dan menjadi sebutan sekarang dengan varian Ihu.
Dan ini juga saya kira ada faktor pengaruh sebenarnya untuk usaha menyelamatkan.
Dari timnas juga udah mengerti itu ya.
Misalkan ke daerah Cikini, di sana ada toko emas.
Pada saat Koko jadi pemain.
Ketimbang menggunakan mesin kompresor.
Kayaknya lebih milih jual Maisio dibanding main basket.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Akhirnya yang satu tim diberangkatin semua.
Salah satu hotel yang berada di Jalan Legian, Kuta, Bali, bahkan sebulan menjelang Imlek telah menerima reservasi pemesanan kamar.

Jadi malamnya tuh bisa melty cepet kan.
Ngedang scenes-nya tuh take-nya berulang kali, nggak boleh senyum, harus gimana, harus gini, belum orang lainnya salah.
Bagaimana Anda melihat kondisi ini di mana satu sisi.
Pindah ke ITHB berarti dapat beasiswa dong pasti.
Oleh keluarga Suminasa yang hidup sederhana.
Untuk memenuhi kepentingan politik keluarga.
On the impact of prices on workers and people who are disadvantaged.
Cuman kalau di lapangan dia ya as a coach gitu kayak.
Sebelum masuk area ini, pengunjung akan dikenakan retribusi Rp10.000 per orang.
Menurut gue ya. Karena gini,
Pandemi COVID dan baru merangkak lah katakanlah, kemudian situasi berubah karena situasi global.
Ternyata baru ini saya nemu mangut yang mirip nostalgia jadinya, mangut manyun ya.
Dengan Ibu Negara, saya yang mendampingi.
Kecuali ya waktu itu lawan Hang Tuah ya.
Ya, dokter spesialis kedokteran olahraga itu.
Pasti akan menyampaikan dan berdiskusi soal pilihan politik Partai Golkar.
Waktu itu sering banget gitu denger, wah Jatim juara, Jatim juara gitu.
Kita bahas malam ini bersama Bu Tia Mariatul.
Yang sampai hari ini.
Nah, itu memang dikenakan tarif resmi.
Kelahiran bayi badak Sumatera atau Dicerorhinus sumatenais.
Keren, Mas, apa pun profesinya ternyata butuh effort, butuh usaha untuk kemudian.
Gue takutnya ngelihat dia malah jadi kayak ini loh.
Setim lah, setim minimal setim lah ya. Setim lah.
Baik itu dari Pulau Lombok sendiri maupun dari.

Oleh karena itu memang terletak kesiapan pembelajaran tatap muka dalam uji coba ini.
Tapi dalam konsep yang ada di benaknya Amerika Serikat.
Oh, berarti asli Jakarta itu berarti kalau misalnya bisa dibilang Koko dibawa ke Semarang.
Takut-takutnya kan ketika sedang belajar bagaimana ini anak-anak.
Iya, udah isi lay up anjing.
Kita juga bersyukur Bo ya bisa ngobrol sama Lea karena Michelle ya.
Yang siap lagi buat nanti di nextnya.
Jadi di rumah pun saya buka laptop ya itu jadi studio saya.
Harus bisa kita jaga.
Tapi karena ada perubahan politik di dalam negeri Iran Irak.
Terus ada perumahan masyarakat di situ.
Selain belum ada informasi terkait penularan infeksi tersebut pada unggas.
Bahkan sudah terjadi sejak.
Berapa jauh jangka waktu kredit yang diberikan.
Dan nanti dengan mudahnya kita tanpa harus ribet dengan melakukan registrasi.
Air yang digunakan untuk merendam harus diganti setiap hari.
Godaannya memang luar biasa kalau siang-siang.
Kalau udah ada info Mas Gibran udah fix merapat.
Menu favorit di sini adalah nasi rames ikan cakalang dan nasi rames empal.
Melewati lorong-lorong Bukit Kars, saya dibawa ke dunia yang berbeda.
Terutama karena iklan-iklan politik dipasang.
Senang banget akhirnya bisa beli rumah. Emang sebelum itu gimana ceritanya? Ya ceritanya kita waktu kecil tinggal di gang yang.
Saat transisi dari gamenya Malaysia.
Yang jadi korban tuh pemain gitu loh menurut gue.
Sri memutuskan menjadi sukarelawan vaksinator lantaran merasa terpanggil.
4 karung, kan sekarungnya isi 50 kilo.
Yang berkunjung ke Bethlehem termasuk dari Indonesia.
Satu pohon bambu petung bisa menyimpan sekitar 50 liter air.
Abang menjamin selain survei itu apa, Bang?
Kelihatan jenggotnya udah kayak Ahmad Dhani nih lama-lama nih.
Ini kita mundur balik dulu ke belakang.
Dan beberapa industri sebelum ini itu juga banyak yang mengalami.
Apakah gue pengen jago basket nih, gue harus ke dokter spesialis olahraga?
Wajar gak Filipina meminta hal itu?
Kayak misalnya tadi udah disebutin beberapa nama.
Dan dalam bermain kita juga belajar pendidikan karakter.
Dan 2 tahun pembangunan hingga tuntas pada 2000.
Berpotensi besar untuk dikembangkan di desa ini.
Iya, jersey. Yang pesannya tuh orang sana. Jersey, Bob.
Trade draft berapa, draft berapa, draft tahun berapa.
Philip Karma dengan teman-teman menaikkan bendera di
Lu salah satu pemain yang menurut gue cara ngomong lu bagus loh.
Prof, berarti ini apa ya?
Artinya kita punya akses untuk membukanya ya.
Level kompetisi dan intensitas latihannya. Itu yang beda.
Dalam tanda kutip memberikan konten negatif.
Tapi kami IWO itu biasanya bekerjasama dengan teman-teman.
Ya, kalau kita bicara Mesir, mereka memang sudah menggunakan perajin sebagai emas sebagai perhiasan.
Iya, iya. Itu lu full tuh di
Mesti kita udah prestasi gitu loh.
Berarti Prosper lu banget gitu ya.
KBRI Tokyo dan KJRI Osaka terus menjalin komunikasi baik dengan otoritas tempat maupun dengan simpul-simpul masyarakat.
Nah, seperti itu, Mbak.
Soalnya biasanya kemarin waktu kita sempet ngobrol sama Rivaldo sih cukup sering juga.
Terus ngeliat kinerja mereka dalam 3 bulan terakhir.
Ini cucok meong banget.
Kalau kan Mas Hari ini brand lokal nih ya.
Tapi kalau misalkan kita nyambung ke timnas elit muda nih.
Lagi lockdown terus gue berusaha gue ke sini demi kalian. Lockdown ya.
Ganti ruginya waktu itu 28 300.000 dari proyek Jati Gede itu.
Ya, bagaimana menaikkan tingkat pendapatan kita menjadi high income country.
Ada tiga partai yang dia rata-ratanya itu hasil real count KPU yang 65% itu dia di atas rata-rata hasil quick count gitu ya.
Dalam arti semua pengguna jasa sudah harus punya tiket sebelum masuk pelabuhan.
Apain aja gak apa-apa dah. Berarti judulnya ini Bu, Derek.
Nah, ini ada yang kemudian sepakat, ada yang tidak.
Ya setiap orang punya ciri khas masing-masing lah ya.
Jangan lari lo, ntar gak bagus buat lutut gitu.
Dan membawa kebahagiaan tersendiri baginya.
Di sini, saya dapat melihat sejumlah coretan dan gambar berupa fauna. Bisa pahami.
FW ini tidak perlu dipindahkan ya.
Nah, jadi kalau kita ngomong akibatnya.
Pantai ini cocok dikunjungi oleh wisatawan yang ingin bersantai.
Hal ini memicu adanya pro kontra apakah mereka harus ditilang atau tidak.
Ya maksudnya generasi lu sekarang udah pada masuk IBL ya.
Besar harapan para pemain kita bisa berlaga di All England.
Tapi kan ya kalau misalnya main basket kan pasti ada kontak fisik, abis itu ada keringat, apa segala macem gitu kan.
Itu titik terendah. Saya kerja benar, saya lupa mencuri, saya lupa loh mencuri.
Setiap petakan wajib memiliki pintu masuk dan keluar air untuk menjaga kadar oksigen di dalam.
Wah, lumayan besar ukurannya.
Jadi kalau misalnya penjualan dalam catatan saya ya, penjualan SUV itu di tahun 2017 dia mendominasi.
Karena Dani Kosasih itu waktu itu pernah gereja di gerejaku, jadi khotbah.
Berarti gue bisa bilang penting banget ya.
Untuk pengusutan kasus-kasus pelanggaran HAM berat di Papua.
Baik, terima kasih sama-sama. Sehat selalu, Mas.
Itu apa namanya sedia, dan itu akan malah menimbulkan kemacetan di.
Itu satu hal yang harapkan dengan.
Nah, pas melihat, saya semalaman kepikiran.
Kalau di Brooklyn ada James Harden ya, yang bawa bola Kyrie Irving.
Nah, itu semua ada di dalam nasi rames yang tentunya bisa jadi pilihan makan siang yang memuaskan.
Awalnya sih mungkin saya suka basket tuh sebenarnya kelas 6 SD.
I'd been hearing from other autistic people that they had had really big cuts to their
Tapi sebagai anggota DPR RI.
Terus ada Bapak Edwin yang tengah-tengah menghilang gitu.
Menurut Irwan, permeabilitas atau tingkat kelolosan material tanah di Jakarta tidak terlalu bagus untuk menyerap air.
Tapi kalau kita diminta untuk membuat ADV.
Ternyata ini cocok sih buat aku gitu.
Apabila Anda mendengar nama-nama kuliner khas Jawa Timur seperti rujak, cingur, lontong kupang,
Fakultas Kedokteran dan Ilmu Kesehatan. Widih. Serius.
Bantu gitu. Konsistensi, dia kalau udah ada goal sesuatu yang dia mau capai ya dia terus usahakan.
Karena diperlukan penelitian lanjutan.
Tentu kita berharap Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, dan Prabowo Subianto satu sama yang lain besok secara terang benderang melakukan perang secara terbuka.
Lu bayangin SMP udah timnas tuh.
Jadi kalau dari gue sih mendingan ya udah nggak usah.
Karakteristik dari aroma, dari pengembangan surabi itu hasilnya itu berbeda.
Kenyataan gitu kan. Iya. Nah, lu gimana tuh? Kan takutnya kan seperti itu dari ke lu nya, ke mental lu nya gitu. Iya sih, Tapi yang aku dalam otak aku sih,
Saya menemukan ada tiga loopholes yang perlu diuji kembali.
Pemerintah tidak hanya merenovasi Jakarta International Stadium.
Panaskan lagi, kemudian dibengkokkan sekitar 90 derajat.
Pas udah kayak gini langsung di gimana ini, Pak?
Tapi kalau dengar dari teman-teman wartawan.
Karena ada satu dan lain hal mungkin yang
Mudah mudahan nanti pun kalau sudah pensiun ada penerusnya ya.
Mudik akbar ketika waktu itu tol Cipali itu pertama kali dipakai.
Yang 3 point masuk mulu. Apa pemain Thailand? Filipina.
Menurut Erick Thohir, hal ini untuk mengantisipasi kapasitas tempat.
Di sisi desa Tirtohargo, tepat di bawah jembatan ini, ada wahana jet ski.
Baru di dana pensiun, nanti selanjutnya akan mencoba untuk melihat lagi di bagian-bagian mana gitu, Pak. Lalu untuk Pak BPKP, kan tadi.
Itu gula-gula terus, oh permen, iya permen.
Prinsipnya tepung ketan gitu. Nah itu pakai gulanya pun kita gula putih.
Dan menjadikan Kok sebagai salah satu alasannya.
Harus kayak gimana ke depannya.
Jika dibandingkan dengan bahasa-bahasa lain yang diajarkan di Australia.
Tapi memang susah sih. Pasti dong.
Setelahnya, air dimasukkan ke kendi.
Quick count itu tidak menangkap fenomena salah hitung gitu.
Mulai jam 12 siang sampai 10 malam.
Dan ini ada sangat menyakitkan.
Daerah Sawarna, daerah Binuangeun, Banten. Gitu. Di situ banyak penggemarnya.
Jadi Kyle Korver pas udah tua, gimana sih?
Karena memang mereka juga harus beradu kecepatan untuk melipat.
Itu bisa dipergunakan di situ juga.
Jadi saya tuh kalau di kedokteran kan.
Tapi dia emang kalau udah main team play gitu ya, Bo ya. Bagus loh.
Itu nggak clear cut bahwa satu pelaku satu korban.
Pas mereka main bertiga itu bener-bener size nya sih kalah gila sih. Itu di.
Yang dialokasikan untuk NDIS dalam anggaran yang akan menempatkan peserta sebagai pusat skema.
Ini perlu mendapatkan perhatian termasuk TPPU.
Para pedagang yang sebagian besar dari Lamongan, Nganjuk, dan Gresik ini di Surabaya tinggal berdekatan di Jalan Wonorejo, Kelurahan Manukan Kulon, Kecamatan Tandes.
Dunia itu berputar, kadang di bawah, kadang di atas.
Kompetisinya juga sama pemain pemain yang.
Nah, kalau gue baca dari tulisan main basket ini ya interpretasi gue kayak gitu sih.
Sehingga isu ini muncul ke permukaan sehingga kita semua sekarang menaruh perhatian.
Untuk mengurangi itu karena kita bungkus akhirnya.
Walaupun ya kalau kita lihat lapangan ya jauh bagus di Britama gitu kan.
Untuk membangun klub badminton lah katakan gitu.
Tapi pasal itu adalah dimulai.
Sebuah jasa layanan peracikan nama dan jenama atau brand.
Maka kita mesti memperkuat infrastruktur diplomasi kita.
Tapi ada juga pilihan dengan kuah bening.
Yang diikuti dengan penyesuaian aturan penerbangan.
Serta keselamatan wisatawan yang menggunakan jasa delman.
Jadi aku pertama cek Instagramnya dulu sih, followersnya, review-reviewnya.
Itu berarti payanya bagus gitu, semakin bagus gitu.
Maksudnya dengan daring dan datang nonton langsung tuh pastinya sangat berbeda.
Tak terasa sudah 40 menit nih.
Di mana 36% berusia 30 hingga 39 tahun dan 64% berusia 25 hingga 29 tahun.
Otaknya sama kayak saya, udah temenan dah.
Apakah kemudian langkah atau resolusi dari Dewan PBB ini
Iya, ntar mungkin kalau ada teman-teman Griffin yang mau ke IBL bisa langsung kabarin Abu aja, Abu.
Karena begitu masuk mulut ini ada sensasi pedas kayak masuk mercon gitu dalam mulut.
Yang ketiga, pelaku yang menggunakan data pribadi yang bukan miliknya dan maksud menguntungkan diri sendiri atau orang lain.
Yahya Aloy itu zaman kita dulu ya, di atas saya juga.
Nah itu kalau gimana rasanya ngelatih, maksudnya kayak teman sendiri itu susah nggak sih sebenarnya?
Terlalu tinggi, ya pas lah. Kalau misalkan dibawa kotor tuh harus benar-benar rendah. Kayak
Nah, kira-kira ada sekitar 2 bulan survei waktu itu.
Dan menurut saya emang enak sih sambal lencaknya ini.
Itu sudah diperkuat dengan banyak mediator.
Jadi dengan peningkatan jumlah pengangguran.
Dua hal itu bisa kita selesaikan.
Apa sih sebetulnya kebahagiaan buat kita?
Karena study tour itu sekali lagi bukan perkara soal rekreasi.
Pengunjung tidak boleh menyentuh gambar-gambar ini untuk menjaga keabadiannya.
Oh, udah mulai latihan kok, udah mulai latihan, udah dapet program dari kemarin.
Tapi balik lagi langsung juara lagi.
Dan katanya sih ada pesan khusus yang mau disampaikan.
Urgensi relevansinya. Data pribadi tidak.
Seperti tadi tantangannya kan sangat besar sekali.
Warna hitam menjadi identitas warga suku Kajang.
Nah, kita nggak pakai malam di sini.
Jadi kalau perang meluas, ini yang menjadi kekhawatiran pasar sendiri gitu.
Selain mengirimkan bantuan logistik tadi.
kita bisa menikmati panggilan yang menarik
Apa itu baterai air dan mengapa baterai air ini dianggap lebih aman untuk digunakan?
Karena yang namanya teknologi nggak ada 100%.
Tapi musisi berlatih di rumah tuh dari saya SD gitu. Jadi kita emang selalu dikelilingi dengan ya gitu.
Di mana midnight sun berlangsung.
Cuman ya udah mainnya cuma berapa musim doang.
June this year. So I've got another
Meski demikian, embrio hewan dari indukan yang terinfeksi sering kali tak terdampak oleh virus.
Turut aktif melakukan pendampingan atau asistensi dengan mendukung penuh.
Artinya kalau kita memang ingin mendorong hilirisasi ini penting ya, memang karena akan meningkatkan nilai tambah.
Misalkan 175 itu kenceng.
Setiap minggu kita ada kayak percentage gitu.
Itu mereka dapat perak, mereka liganya tanpa asing soalnya, ya kan?
Atau makanan, kiriman makanan dan sebagainya.
Bagaimana Ibu Mary menceritakan bahwa
Ini tujuannya buat apa sih kok prosesnya nggak selesai-selesai ini, Bu?
Nah, saya pertanyaannya kenapa perlu ada proses waxing, habis itu baru di coloring gitu?
Sebelumnya, seorang pria di Jagakarsa, Jakarta Selatan bernama Panca Darmansyah tega membunuh empat anak kandungnya.
Sehingga cukup banyak anak-anak yang sekolah keluar daerah.
Perlu setiap orang terlibat.
Tiga infrastruktur yang harus dibangun. Satu, infrastruktur fisik seperti yang sekarang ada.
Butuh berapa kekuatan air yang mengalir dan seterusnya.
Jadi kita melihat bahwa teman-teman tuli ini itu butuh ruang.
Petugas harus sigap memeriksa STRP milik pengendara.
Bahwasannya SPBU Green Energy Station tadi untuk pelayanan listriknya.
Nah itu tuh salah satu concern juga Cen.
Gitu. Itu yang pertama. Terus kemudian yang
Sebenarnya jadwalnya kan Filipina di window 3 kan.
Ya, tadi pagi pada saat kami komunikasi dengan Mas Riki.
Edukasi pertama adalah memberikan minum anak sapi. Di sini anak-anak yang awalnya takut akan jadi
Sejak beberapa waktu lalu, kemudian juga surat penunjukan petugas penghubung.
Total jumlah Hercules yang dimiliki TNI AU mencapai 30 unit.
Inggris, Denmark, dan Jerman mengancam akan meninggalkan FIFA.
Tapi pada waktu bapak-bapak dan ibu bergerak dari Nasdem.
Sama KPK kita melakukan pencegahan waktu itu sejak awal.
Sekilas ikan terlihat seperti belut berkuping.
Apakah data ini sudah bertambah hari ini, dok?
Mayoritas adalah pantai. Tiket masuknya rata-rata Rp5.000 per orang.
APL. Makanya, nggak ngerti deh gue. Terus si Augie sempat nelpon Abraham Damar juga.
Harusnya tuh gue udah ikut pre-season IBL.
Ditambah juga pegawainya keren-keren.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita tentang Golkar dan juga PAN yang merapat ke koalisi Prabowo Subianto.
Dan yang kedua, benarkah sudah terjadi pembunuhan?
Adat sama sekali tidak di Pura Mangkunegaran.
Punya bias sebagai peneliti.
Meskipun peringatan tsunami sudah dicabut.
Semoga deh pada bisa pulang kampung di tahun 2024.
Gila, halus banget ini maksudnya ya.
Dapat defensive rebound boleh ISO.
Lewat Bumiayu ini mesti coba ketan pencok.
Mereka tuh. Mereka tidak butuh Borneo untuk kalah, tidak butuh.
Sehingga apa? Kami bertindak Kejaksaan Agung hanya sekali.
Menurut Mbak Ika, apa yang perlu dilakukan oleh Dewan Pers setelah menyatakan penolakan ini?
Kalau udah kita sudahi saja.
Langsung dari daerah lu nih.
Kalau lu ngelak-ngelak terus lu bakal kalah.
Sementara cok bakal terdiri dari kinang, nasi berbentuk gunungan, dan lainnya.
Udah gak dapet menit juga kan waktu itu sempet kena penalti juga tuh dari coach Ebos ya.
Kajang bagian dalam memiliki aturan yang ketat.
Pengunjung yang datang ke sini pun merasakan hal yang sama.
Yang pertama adalah Alvaro Bautista dari tim Aruba Ducati yang saat ini memuncaki klasemen tertinggi dengan poin 507 poin.
Biasanya kan kalau orang yang kerjaannya sama audio works tuh banyak monitor, Banyak alat. Banyak alat.
Air tidak terlalu tinggi sehingga mereka bisa beraktivitas di dalam terowongan ini. Oh, ini jendela. Pada bawah.
Untuk supaya tidak kehilangan kompetensinya.
Berarti menyambung ini Chan, menyambung ke masa perkuliahan Areza berarti dari SMA 9.
Untuk itulah pertahanan kita mesti masuk pada wilayah 5.0.
Asap. Biar matang diaduk.
Salah satunya PYBC gitu di The Hawk.
Mengambil surat, baru dapat melintas menuju titik yang dituju.
Itulah kata yang tepat untuk menggambarkan sosok.
Keterampilan menenun suku Kajang diturunkan dari satu generasi ke generasi selanjutnya untuk menjaga kelestarian budaya.
Mungkin dari Speedy atau IndiHome bisa endorse. Iya.
Bripka Madih mengaku beberapa orang yang bersama dirinya saat itu merupakan korban penyerobotan lahan yang memiliki kasus sama seperti yang dialaminya.
Gitu, satu-satu senior kita pensiun sih sebenarnya.
Meskipun politik Indonesia relatif kondusif sampai dengan pagi hari ini, Pak.
Ruang untuk gerakan-gerakan kemanusiaan.
Bahwa memang negosiasi mengalami hambatan karena problem keamanan. Itu yang pertama. Yang kedua,
Mau di gimana pun juga gitu.
Klub tiap minggu gitu ya, enggak ya?
Ritual ini biasanya dilakukan pada malam-malam tertentu.
Kalau kita latihannya tuh dibimbing.
Kucing ini disiapkan pemiliknya untuk meramaikan Summer Fun Cat Show 2022.
Dia sama Stapa kan belum clear ya masalahnya ya.
Salah satu cara yang paling gampang.
Tiap summer itu spend hampir 1,5 bulan di Impact.
Kalau dia masuknya nggak telat nggak apa-apa.
Tidak mungkin semua dikembalikan dengan catatan tawanan dari Hamas juga dikembalikan.
Ini perbedaan jamnya lumayan ya bu ya.

Tapi secara umum proses pembelajaran di MAN Insan Cendekia Serpong berjalan sangat baik.
Kemudian setelah dingin dilapisi dengan larutan agar-agar yang dicampur bubuk jeli.
Udah dong. Ini apa di season 3 tetap ada pantun harus kayaknya.
Rame lah, satu dukuh itu datang semua.
Jadi ini nggak ada arahan dari Presiden Jokowi kepada Golkar untuk mendukung Pak Prabowo?
Coba kalau Pak Prabowo di luar pemerintahan.
Menggunakan harga emas, ini ya harga emas sebagai metode pembayaran.
Untuk memenuhi pesanan, Kim mempekerjakan 60 karyawan 2 minggu menjelang Imlek.
Karena saya serius tanam ini kalau pelayanan airnya cukup.
Dari hasil audit juga terindikasi ada fraud alias kecurangan.
Terus akhirnya sempet latihan, tapi di situ nggak membuahkan hasil yang baik sih sebenarnya. Soalnya ada accident.
Beberapa negara yang melakukan mixing vaksin ini antara lain Jerman dan Thailand.
Tapi pas final, karena tadi itu yang bahas soal strategi itu.
Iya, udah gak basket katanya ya, Lea dia ya? Iya.
Satu karakter dari desain ini.
Gua udah kepikiran juga aja si Sniper Ju.
Ini baiknya membeli tiketnya agak lebih jauh-jauh hari dibanding mendekati hari-hari hanya.
Kita juga mengundang siswa-siswa.
Spesialis kedokteran olahraga. Kalau dokter Andi.
Wah, ini jawaban terbesar abad ini nih.
Perlu kita bicara mengenai kelebihan emas.
Foul trouble gitu kan, dibam bamin terus.
Biak pada tanggal 2 Juli dan.
Setelah bengkel ternyata nggak mengubah apa pun.
Akhirnya gue teh nggak bisa ngejar lagi karena kayaknya duitnya dia lebih kencang daripada gue. Gitu.
Iya, sudah lah pasti.
Justru di jangka waktu kredit dan persyaratan administrasi.
Gue nggak pernah nyari tahu siapa Temi Setiawan, nggak pernah.
Pengunjung yang ingin masuk ke dalam harus mengikuti peraturan yang berlaku.
Benggala membutuhkan waktu panen 5 sampai 6 bulan. Begitupun udang windu membutuhkan waktu panen sekitar 4.
Sementara itu, ahli biomolekuler Ahmad Rusdan Utomo menyatakan,
Awal ketiga kita tadinya mau bikin satu konten, tapi kita lebih banyak waktu luang, eman-eman.
Karena mungkin tadi berbeda kubu.
Jadi kalau memang ada yang mau berusaha, tolong dilihat dulu pinjamannya udah lunas belum.
Harga cabai rawit merah yang biasa dijual seharga Rp40.000.
Di sini mereka mendapatkan pengetahuan tentang satwa Afrika.
Tapi ini kan sudah melewati persidangan dan lain sebagainya.
Dulu yang kita pikir wah itu mahal tuh.
Sampai saat ini masih belum ada yang memberikan respons.
Semakin menenangkan hati di tengah hiruk pikuknya ibu kota.
Kita harus mutasi ini genetika, rekayasa genetika kayaknya.
Holsey sekarang udah rubuh, udah nggak ada Holsey sekarang.
Cliff ikutan kayaknya deh, gak tau deh tapi.
Kayak untuk keluar-keluarnya susah juga.
Bahkan, sebagian besar penduduk Pulau Lombok menganut agama Islam.
Bikin speech, dia itu speech.
Salah satu perbedaan pembuatan arit dan model perkakas lain adalah bahan bakunya.
Mr. Speaker, one of the best and one of the most important things about
Itu nggak akan jadi pro, itu cuma main-main aja gitu.
Pelatihnya lebih berselera sama pemain muda.
Mas Revo dan juga Mas Elvan, judul kita malam hari ini melihat jurus pemerintah hadapi mudik lebaran tahun 2020.
Konteksnya bukan memenjarakan oknumnya yang harus ditindak keras.
Karena mulai tidak demokratis.
Ini sangat handy dan juga tidak terlalu belepotan.
Namun tidak termasuk keputusan kunci tara yang diambil oleh negara-negara bagian dan teritori.
Falling behind on some of our language and developmental milestones.
Tapi takutnya kan kalau ada arus perahu takutnya kebalik gitu.
Berbeda dengan beras biasa yang langsing dan panjang.
Pemakaian oksigen medis rumah sakit-rumah sakit di Pulau Jawa dan Bali.
Apa yang dilakukan oleh Egianus Kogoya dan TPNPB secara keseluruhan termasuk
Bagus ya buat selfie ya, instagramable.
Ya karena memang bagian daripada keberlanjutan dari Pak Jokowi.
Bahkan tadi kalau Anda katakan atau data yang kami dapatkan dari Migrancare.
Jadi sebenarnya sudah menjelaskan gimana level dari universitas di Indonesia.
Gaji masih belum ada kabar nih, A?
Atau di Yerusalem selama 6 tahun sejak 2006.
Tempat posisi sumur resapan, saya melihat efektivitasnya jauh lebih kecil ya.
Siapa nih yang hobi memotret?
Situs Batu Tianang berada di bagian bawah perbukitan Kars yang disebut Gua-Gua Kaki Cadas.

Dapat atletnya sesuai dengan standar apa yang biasanya kita PPOP minta.
Ada, Kak. Gue di BMNL.
Tim muda yang kayak gini nih. Ini.
Abepura dan juga Paniai Berdarah.
Nah, saya izin mengingatkan kepada seluruh pengguna jasa.
Atau 30 hari setelah disahkan. Jadi kan masih ada waktu.
Tulis nama, tapi dia lupa tutup kembali.
Setelah longgar inilah saya agak goyang ini.
Figur yang salah satu figur.
Nah, sehingga dalam konteks ini maka pilihan daripada sektor-sektor yang didorong untuk supaya investor masuk.
Kan semifinalnya sempet pas di sebelum final sempet kalah ya.
Dan saya anggap luar biasa. Itu saya mau kerja buat orang yang begitu.
Kadang ada konsep yang bagus tapi tidak bisa dijalankan.
Tapi Der, mungkin lu bisa sharing sedikit lah ya.
Terdapat ganjaran setara umroh. Dan keutamaan Masjid Quba ini adalah barang siapa
Ini sebagai tanda penghormatan.
Pembuka keran 3 point in timnas Indonesia.
Julian, terus ada siapa lagi tadi? Firdan yang belum gabung ya. Yuda, Derek ya, belum gabung kan?
Karena Masjid Bayan Kuno ini adalah menjadi situs cagar budaya.
Recovery-nya nggak dengan bagus dilewatin.
Termasuk paslonnya juga mungkin ada yang belum percaya gitu.
Faktor kecil yang menurut gue bisa berimbas ke permainan sih menurut gue ya. Kalau kayak gitu-gitu.
Sudah betul-betul sudah sempurna jalurnya.
Atau tanpa harus melalui PK, bisa saja seluruh lembaga penegakan hukum.
Kawasan ini dulunya adalah desa permukiman.
Tapi untuk mereka yang sudah usianya 45 tahun ke atas,
Itu berarti ada upaya buat merangkul nggak?
Tidak perlu menunjukkan bukti negatif tes antigen atau PCR.
Karena di luar kan lumayan panas ya.
Sayang sih kalau dia masuk.
Bahkan sebagian ditemukan dan dibawa oleh yayasan dalam kondisi terpasung.
Jadi ya memang kendalanya seperti itulah ya.
Ya udah, mau nggak mau dijalanin, dijalanin.
Pertanyaannya, apakah sperma itu datang akibat aktivitas seksual yang forceful?
Makan dari luar, terakhir dari dalam.
Mau ikut SSB gitu nggak jadi. Di Rawamangun, dari Rawamangun.
Apa embun-embunnya gitu masuk ke lapang gitu loh, licin.
Nah, ini sebenarnya informasi apa saja yang Abang dapatkan sehingga
Soalnya yang kita ketahuin juga kan.
Sebagai pengguna mobil listrik berharap PT Pertamina.
Mari kita termasuk dengan Prof Mahfud.
Seperti apa, Pak, yang dirasakan? Kalau saya memang nggak ada apa penyakit nggak ada, cuma saya rasa itu kayak tenang, damai, terus ya apa ya, kayak membawa berkah gitu loh, Mbak.
Hal hal yang seperti itu tuh saya rasa.
Emang udah mulai latihan. Oh iya.
Nggak tahu apa yang dialami pemain itu, nggak tahu.
Selama ini kan sebenarnya isu mengenai sistem.
Gue kayak diganti quarter 1 sisa kayak 4 menitan lagi lah.
Agar tidak berat saat mengaduk sehingga adonan rata.
Silent parah gitu sama PJ gitu.
Itu sebuah inilah pelajaran berharga buat timnas ya.
Jangan sampai mental saya benar-benar jatuh setelah Thomas Cup ini gitu kan.
Kalau bisa ajak saya ke sana, Mbak, ini.
Setelah puas, kami menuju arena pantai untuk bermain pasir, bergelantungan, dan juga foto-foto.
Ini yang kedua kali sih, tempatnya aja kayaknya enak, asri, adem gitu.
Oyek tinggal dijual.
Dilakukan terdakwa untuk menegakkan.
Itu kan apa sugesti atau gimana, kebetulan atau kebetulan aja pas atau gimana sih?
Saya melakukan semacam triangulasi.
Terus punya Pro Handles juga sekarang.
Bulan ngejabat udah dapet emas coy.
Sampai pada surat pengajuan pembukaan akses silon PPWP.
Salah satu problem pemberantasan korupsi hari ini adalah.
Pewaris asli dari Pura Mangkunegaran adalah seorang raja muda yang saat ini berusia 25 tahun.
Di antaranya gangguan homeostatis metabolik, gangguan struktur dan fungsi otak pada anak.
Berikan ini. Ya, kemudian kritik saya kepada
Yang ini namanya teripang minyak. Terus yang merah ini dia teripang dada merah.
Kalau misalkan dia pulang tapi masih main lagi kan harusnya nggak bilang thank you atau apa.
Pas pindah ke klub sampai sekarang.
Profesor Tianyi Ma mengatakan ini dapat digambarkan sebagai baterai air.
Jadi kemungkinan besar mungkin karyawan kantor yang sudah selesai bekerja hari Jumat.
Saya rahasia pilihannya siapa yang barusan saya coblos.
Lalu bagaimana peran pemerintah bisa mengatasi gap ini, Pak?
Kayaknya udah lama nggak ada lagi gitu.
Ia menggratiskan proses perawatan luka.
Pertama kali kami menggelar quick count di Indonesia.
Dari Indonesia selama bulan suci Ramadan ini?
Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Real Estate Indonesia, Paulus Totok Lusida menambahkan,
Membantu proses mutasi pegawai di internal Kementerian Pertanian itu dilakukan oleh Saudara Nurul Ghufron.
Abu kurang familiar tem kalau kayak gitu. Biar diuji dulu gitu.
Ini sebelum kita ngomong bahas tentang KU 16 ya.
Dan dibalas tembakan lagi oleh terdakwa.
Nah, bagaimana mereka mempertahankan prestasi atau gelar tersebut?
Waktu pertamanya itu mereka pakai gas air mata dan.
Jadi kalau kemudian kita beribadah pada malam itu,
Bagaimana nanti presiden selanjutnya menang.
Belum ada kelihatan kekurangannya gitu.
Akhir bulan September 2022, penyanyi dangdut Lesti Kejora melaporkan suaminya.
Nah, untuk dapat menikmati seporsi makanan, di warteg dapuk ini Anda cukup menyiapkan uang sekitar 10.000 sampai Rp25.000.
Karena dari mungkin dari 100 pemain yang dibina.
Bahwa West Bandit ini punya jadwal yang sangat enak secara ini ya.
Bergabung melalui sambungan daring dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Mas Revolusi Riza dalam Editorial View.
Itu berasal dari klaster politik.
Kan kalau Harden ke Nets ada Irving, ada Durant.
Dan itu waktunya sangat mepet sekali dengan Imlek.
Apa ya? Jauh-jauh dari Papua. Jadi gini.
Ketua Ikatan Wartawan Online Provinsi Lampung.
Menjaga kadar glukosa mereka dalam kisaran yang sehat.
Seperti apa gambarannya, Pak, potensi puting beliung ini?
Kue yang sebenarnya biasa dibuat dari singkong atau ketela itu di sini dibuat dari apel.
Kalau di provinsi dilakukan hingga 11 Maret.
Kayak bingung deh. Arki tuh kalau Arki main sama Brandon gitu kayak mau ditaruh di mana gitu loh.
Nah itu lu emang di kontraknya ditawarin untuk sekalian kuliah kah? Apa?
Kalau kurang pedas juga masih bisa tambah level kepedasannya sampai level 50.
Dalam 4 hari saja, hasil panen para mama yang juga dibantu oleh kaum pria dalam pencarian lobster ini mencapai 472 ekor teripang dan 56 ekor lobster.
Di sana. Tapi kan Temi saat itu lagi kuliah.
Kalau lagi kalah ya.
Berbeda apa namanya pilihan dengan Pak Presidennya sendiri.
Kenapa tidak gitu, selagi ada yang dekat aja kan.
Namun tidak demikian bagi saya.
Banjir yang melanda jalur Pantura berdampak pada naiknya harga cabai.
Latihan dulu kayak pro handles nih.
Ternyata bisa ada kekhilafan di dalamnya. Ini.
Nah, awalnya juga sama.
Di mana investasi yang masuk punya pattern makin lama makin mengarah kepada.
Bolak-balik, kadang kita harus on time juga.
Untuk modernisasi, TNI AU membeli 5 unit Hercules tipe J yang terbaru.
Ada sektor-sektor yang membutuhkan tenaga kerja dengan skill yang sangat spesifik.
Ini air perasan kepala udang.
Kan di padepokannya juga ceweknya cuma sedikit.
Nah, ini tanggalnya gue baru lihat nih ternyata.
Waktu itu pinggang udah pernah retak.
Nggak bagus kalau saya mengatakan.
Jadi kita datang terakhir sekitar jam 10 pagi gitu.
Pak, ini investasi paling banyak di Indonesia di 2023 itu logam dasar, barang logam, serta bukan mesin.
Nah, di pengolahannya ini yang harusnya ditekankan oleh pemerintah. Pemerintah ini.
Sebagian besar warga Sumba merupakan petani dan peternak.
Karena saya lihat daerah saya itu bibit-bibitnya bagus, semua kurang dipoles aja.
Pas lagi gue komentator gitu.
Dan juga sempat bertolak ke Bogor.
Jadi mau beli es dulu. Mumpung lagi panas.
Berat sih ini ya kalau nentuin siapa yang bakal berangkat ke Bahrain.
Bagaimana sosok tersebut bisa kita tangkap atau kita abadikan.
Karena itu 99% itu seperti itu, tidak punya pekerjaan.
Tipe-tipe pelatih Eropa gitu lah.
Di kisaran 75 sampai 80 hari setelah tanam.
Seharian bermain, bikin lapar.
Rumah produksi ketan pencok Bubaria ini banyak peminatnya.
Dia sih jago aja. Jago field goal tuh 100 tai. Ya, efektif sih kalau gue.
Saya suka dengan jenis durian yang manis dan ada pahit-pahitnya di bagian akhir.
Udah gak apa-apa.
Negara tidak bisa meminta maaf kalau
Dan tetap mengharapkan sistem ini berputar.
Istilahnya bukan dari sekolah yang tradisi basket yang kuat.
Sampai dengan waktu terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu naik menemui saksi Ferdy Sambo menggunakan lift ke lantai 3.

Di dalam dan di luar pelatnas sih kalau boleh tahu ya.
Jadi untuk PSI dan Gelora.
Tak ayal dirinya dijuluki Rupert Murdoch Indonesia.
Saya kira, saya yakin untuk industri sebagian bisa kita cover dari garam.
Dan lain-lain juga yang membutuhkan tenaga listrik disalurkan di sini.
Luar gitu ya. Pemain lokal juga ada kan, Mas?
Saya menjajal mobil pemadam kebakaran canggih ini.
Pemilih Jokowi kata Bang Andre kan.
Jadi rata-rata sih kalau lihat listnya ya, pemain restricted free agent itu didominasi sama Stapak sih ya.
Berangkat dari melihat situasi warga.
Selamat pagi, Mbak Dea.
Lu percaya gak sebenarnya sih?
Pas seleksinya itu sekitar hampir 150 orangan ada lah, banyak banget.
Kemudian diatur semua polisi di empat lokasi juga diberi diskresi.
Mempelajari debus sejak masih duduk di bangku SMP.
Apa yang membuat PAN yakin bahwa pada pemilu nanti, pemilu 2024.
Sebagian besar memang dikonsumsi oleh masyarakat yang bisa dikatakan dalam kategori mampu begitu, dalam arti memiliki kendaraan begitu.
Karena ke Juril, yang kejurnasnya kita bareng sama Indo.
Karena permainan sama Coach Gibi ya gitu.
Karena kalau kita bicara misalkan kita menggunakan saham.
Pemberontakan Arab terhadap Barat.
Pada setiap meja juga disediakan sarung tangan plastik untuk menyantap langsung durian dan keranjang sampah untuk menampung bijinya.
Orang Indonesia seneng lah nonton bola gitu kan.
Kalau itu udah bosen, di 16 tahun, 18 tahun ya pasti meredup.
Api jangan dikasari, tetapi.

Untuk tidak hanya sekedar menjalankan tugas dalam melayani masyarakat dan menjaga kondusivitas ketertiban di wilayahnya.
Masih jauh lebih muda gitu.
Memang saya tuh ada di dalam prosesnya gitu lah.
Mungkin masih kekurangan dalam fasilitas di faskes.
Indonesian di Fashion Food and Art Festival ya, di Perwira ini ada sesi yang namanya workshop batik dan patchwork.
Dia lebih pintar sebenarnya. Dia udah ngomong sama saya.
Jadi saya rasa kalau dihubungkan antara inflasi bahan pangan dengan tingkat kenaikan gaji ASN.
Kita udah mimpi, mimpi. Sebenarnya kita pengen sih PPOP Blood tuh semuanya gitu ikut timnas gitu kan.
Tidak ada perawatan yang signifikan yang dibutuhkan untuk anyaman ini.
Karena tadi pagi kita sudah lihat ada burung maleo.
Untuk pertanian, perikanan, dan bahkan untuk kebutuhan air bersih.
Itu akan sangat mudah untuk ditelusuri berdasarkan dokumen ekspor.
Dongak-dongak dikit ya. Jalan.
Apakah ada tindakan penyelidikan ke arah sana atau tidak?
Apa yang sedang terjadi di Indonesia akan kita tanyakan langsung kepada Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Papeda yang berwarna jernih menandakan sagu yang digunakan adalah sagu baru.
Begitu karena debutnya sudah dimulai pada tahun 2017.
Pagi ini saya memulai aktivitas sebagai peternak bebek.
Nah, ditarik, kemudian kita mengikuti perahu itu.
Saya juga nggak terlalu sering sih di rute Dalkot dalam kota, cuma saya rasa sih perlu.
Belum ada perizinan apa, perizinan itu gitu kan.
Realisasi PPh migas mencapai Rp67,9 triliun, sedangkan PPh non-migas mencapai Rp784,4 triliun.
Pada tahap ini beras ketan dikukus dan proses pengukusan berlangsung kurang lebih selama
Jadi buat saya nggak usah jadi orang kaya, yang penting.
Bukan hal yang negatif ya main game ya menurut gue sekarang.
Melihat beberapa pemain yang di SEA Games ini.
Kenapa ya nggak mau challenge gitu? Kenapa kakinya berat banget ya?

Yang kedua urusan sertifikat.
Kita ciumnya, kita hirup dulu aromanya.
Mas Ganjar sudah jadi calon presiden.
Ini sesekali diaduk ya, biar dia merata bumbunya.
Baik ke Jawa, ke Bali, juga ke Kupang, maupun yang ada di Sumba ini.
Dari kacamata Anda seperti apa, Pak Edmond?
Waktu itu kan kenapa nggak digantinya Bram.
Karena ternyata waktu itu kan ada peralihan manajemen tuh dari Panasia Indosupex ke Panasia Senatama dulu namanya.
Menurut Anda apakah ini akan terjadi juga pada debat besok?
Bahwa ini akan memunculkan dalam bahasa SBY ya.
Tapi memang selama ini kalau lewat-lewat sih ngeliat nih rame-rame aja.
Agak manis dan sejuk.
Tak kalah juga dengan daerah-daerah lain.
Jadi waktu itu ada suratnya tuh 3x3 sama 5 on 5 gitu kan.
Jika sudah vaksin lengkap, bisa menggunakan tes antigen 1 kali 24 jam.
Nah, kalau yang di Maluku ini jenis mekanismenya akibat sesar lokal demikian.
Nah, rupanya skill set ini kemudian bisa digunakan untuk apa?
Selesai membersihkan sampah yang menutup pintu terowongan, kami menuju pintu kedua.
Kalau Abraham kan pro handle ambasador ya.
Lu nyanyi dikit dong lagu kakak lu.
Untuk memastikan bahwa isi kepala saya semestinya harus diuji.
Dan kemudian apa yang akan terjadi.
Benar-benar proses yang berlapis.
Dan tren KPR-nya juga akan mengikuti Bank Indonesia dan juga akan meningkat juga.
Pelanggar wajib memberikan surat pemberitahuan paling lama 3 hari.
Misalnya dalam aspek perkembangan fisik motorik, kognitif, bahasa, dan sosial.
siapa yang paling mengejutkan mungkin
Menu sambelan ikan asap cukup populer di kota Surabaya. Rasa daging ikan asap ini
Tetapi sedikit kenyal ketika digigit.
Mana terjadi kemacetan luar biasa sampai kemudian.
Durian jenis ketan ini milik Mang Madit, salah satu stand yang ada di 30 stand di Festival Durian.
Apa namanya istilahnya bantalan sosial lah.
Olahraga ini juga sudah ditetapkan sebagai salah satu warisan budaya tak benda oleh UNESCO.
Kaki tuh langsung lemes gitu loh. Beneran, itu kalau ada videonya.
Spesialisasi fotografer newborn baby atau bayi yang baru lahir.
Tapi angkat besi pendek-pendek ya, kenapa dong? Iya.
Jazz itu juga sebagian dari ruh Peter Gontha juga ya bisa.
Sementara belum ada booster untuk anak usia segitu gitu loh.
Dan bagaimana persiapan timnas untuk SEA Games?
Tapi pemerintah Selandia Baru sendiri tidak mau ajak berbicara dengan kami.
Terus pas lagi peluit akhir dibunyiin tuh.
Jeremy Emmanuel seharusnya bisa main di basket profesional.
Akankah dia efektif? Jawabannya bisa iya.
Ya, terima kasih Pak. Selamat pagi.
Karena yang sekarang itu kan ini tinggal menunggu saja pengesahan yang akan dilakukan di DPR.
Terlalu banyak agenda agenda politik dan agenda teknokratik yang selama ini.
Tanggal 26 yang lalu itu 36,1.
Jadi merupakan tindak lanjut dari permintaan Pak Menteri BUMN.
New York itu kita temukan sekitar 600 nama yang sama.
Bisa kalau naikin moodnya itu dengerin musik jazz atau ada hal lain nggak sih, Pak Peter, kayak hobi lain atau apa?
Belum ada kan sajadah khusus anak basket. Transformers.
jadi pas sd tuh lu cuman main main doang nih berarti ibaratnya ya berarti
Baik dari Bali, Jakarta, Surabaya, maupun dari luar negeri.
Upaya pembebasan yang dilakukan pemerintah Indonesia sampai berita ini diturunkan.
Itu kan katanya kalau pemain asing gratis ya dikasih liga, dibayarin liga ya katanya ya. Gue juga baru tahu.
Kalau udah masuk ke pro ya.
Memang beliau kan selama ini telah menunjukkan berdiri di semua kekuatan politik.
Cuti bersama yang telah ditetapkan pemerintah untuk tahun 2024 mendapat tanggapan positif pelaku pariwisata, khususnya perhotelan.
Kalau nggak salah gamenya ya. Seru banget sih tapi.
Ada yang pusat gempanya berada pada lempeng yang menumbuk.
BTW ini sedikit tadi bahas Dewa sama Hang Tua.
Kalau itu sudah terjadi, boleh semuanya kita lakukan dengan baik.
Ada sikap mencari-cari alasan untuk membenarkan tindakan.
Nah, saat ini itu 35,6 berada di Japura Rengat.
Arsitektur bergaya kolonial tampak selaras dengan corak oriental yang tersaji di ukiran pintu.
Kontraksi pemain Denmark ini adalah.
Setiap bebek diberi tanda seperti ini.
Persentase data masuk itu agak beda-beda ya.
Jadi yang punya acara siapa ya?
Bisa ke Amartha Hang Tuah mungkin.
Tiga kali sampai orangnya lari terus anjing, tiga kali gak dikasih-kasih.
Kalau pertaniannya bagian mungkin hanya selama 3 bulan di situ.
Semoga informasi yang diberikan Dokter Andi dapat bermanfaat buat kita semua.
Karena kita tahu setiap obat itu bisa dikatakan setiap orang kondisinya berbeda-beda.
Pria 36 tahun kelahiran Bitung ini bertekad untuk menunjukkan bahwa dirinya mampu.
Nggak tahu ya, mungkin karena baru main tanding bareng bareng si Jawato sama Prosper mungkin, jadi kayak masih nyari-nyari lagi sih kayaknya kalau gue.
Mau sparring atau itu sparring atau latihan. Oh.
Tanpa harus misalkan memaksakan atau membuat anak tersebut harus minta sama orang tuanya untuk itu.
Kalau yang udah mencoba ya kadang sebulan kemudian.
Pagar putih kayu gitu.
Badai Ihu dari pandemi COVID-19 ini.
Gimana? Gelar profesor berat nggak?
Di segmen Yuk Maksi, let's go! Terletak di Jalan Raya Terusan, Desa Gunung Geulis, Kabupaten Bogor,
Pak Kapolri dengan membentuk tim Damai Cartenz dengan melibatkan satuan TNI di dalam itu, artinya bahwa agar operasi ini operasi terpadu yang fokus.
Awal-awal kebangkitan nasional Indonesia.
Saat ini sebanyak 34 penderita gagal ginjal akut pada anak masih dirawat di rumah sakit.
Kan ini kebanyakan laki-laki nih yang main debus.
Pelatihan Koko di klub ya kok. Koko di Tunas tuh berapa lama ya?
Yang ngatur pola itu kayak pasti banget gitu.
Kita harapkan itu volumenya bisa meningkat.
Nah, tapi jangan kita lupa juga.
Padahal itu perlu ya dok ya? Perlu banget gitu ya.
Habis itu SMA 3 nih yang seru.
Jadi ini yang menyebabkan perbedaan itu.
DPR cukup optimistis ini menjadi produk hukum yang kemudian mereka bangga banggakan dalam tanda kutip.
Besar sekali, mungkin tinggal menunggu waktu.
Kemudian di Jakarta Selatan itu di Mampang Pancoran.
Seperti itu. Ada nggak sih di sana?
Yang pertama kali terjadi sejak sebelum krisis keuangan global pada tahun 2008.
Lebih baik yang pemerintah sediakan.
Nah, teman-teman yang kau saksi-saksi kunci.
Berarti pilot ini saya kasih waktu 2 bulan. Kalau tidak, saya akan tembak.
Iya, dia main sama yang senior-senior yang mungkin emang levelnya agak di bawah NBA ya.
Konseling penggunaan obatnya akan lebih optimal.
Elton ini memang banyak.
Menurut Rudy, pembuatan anyaman memakan waktu lama.
Saya yang pelatih, yang lain tidak bisa.
Meningkatkan kualitas. Dan saya tekankan lagi di sini, garam rakyat hanyalah
Kalau akan ada sekitar 36 juta pemudik yang akan menggunakan
Dan mungkin itu juga yang jadi alasan kenapa.
Karena selain kebijakan tersebut akan berdampak pada masyarakat.
Semoga mendengarkan dari rumah dan juga menyimak dialog ini.
Sejumlah resor mewah berstandar internasional pun.
Kalau yang namanya saya rasa di seluruh dunia.
Nah, apakah kita perlu menghindari pinjaman yang tidak diperlukan?
Lantas bagaimana cara bijak mengatur uang gajian agar tidak habis di tengah bulan?
Mungkin kan beberapa pemain udah main di Asian Basketball League juga kan.
Di luar kesibukan sebagai pencari nafkah.
Untuk melakukan orasi kebangsaan dirinya.
Karena harus melewati tahap desain tiga dimensi pada komputer.
Rekomendasi banget karena di sini udaranya sejuk satu.
Subsidi kendaraan elektrifikasi untuk hybrid dan listrik.
Gimana keputusan timnas lah ya, kita kan juga mungkin mereka dari timnas ada pertimbangan masing-masing juga.
Kan udah kelihatan gitu kan template-nya.
Ini kita udah tersambung nih.
Itu yang kita respon lebih awal. Tapi ke depan saya sih, mimpi saya adalah ini terbuka. Mungkin secara
Dan kita juga dapat manfaat nih dari mereka.
Ya. Ini lebih better? Oke.
Dari seorang Peter Gontha dan bagaimana cara membangkitkannya?
Dari gua. Berarti sekarang langsung aja ya daripada lu semua penasaran.
Setelah mereka diundang oleh Dinas Pendidikan, kemudian diberikan pengarahan, selanjutnya pelatihan.
Setelah pakai tongkat saya belajar sendiri.
Karena 35% dari para peserta asuransi memiliki diagnosa utama autisme.
Keputusan yang dilakukan oleh pemerintah adalah keputusan yang terbaik.
Di sini pembeli juga dapat memesan aneka sate jerawan dan telur.
Tangan dua mungkin, Pak.
2001 tuh peralihan dari Kobatama ke IBL ya.
Undang-undang kecuali dibikin jadi satu gitu misalnya undang-undangnya gitu.
Saya kira itu aja tambahannya, Pak. Terima kasih.
Kalau memang disetujui berarti.
Semua fasilitas di taman bermain dapat melatih gerak motorik anak dan menumbuhkan kecintaan terhadap alam terbuka.
Pada dasarnya tidak ada masalah dengan Israel.
Dan itulah perjalanan saya sehari menjadi housekeeping hotel.
Bulan apa? Desember, Januari kalau tidak salah.
Ada sejumlah tips bagaimana mengelola THR dengan bijak nih.
Iya sih. Jadi kayak apa ya? Semakin kayak lebih memperebutkan kejuaraan lah gitu ibaratnya.
Yang sudah mau masuki musim barat atau musim sekarang adalah awal-awal musim barat ya seperti.
Nah, lebih gede lagi dari gua.
Sebelumnya, Organisasi Kesehatan Dunia di Eropa meyakini.
Maksudnya belum ada yang mengejutkan banget.
Ini kalau kita berkaca pada konser-konser Coldplay sebelumnya.
Di sana ada trial, di sana ada katakan.
Ya. Kita mengajak platform untuk mencegah hoax itu beredar.
Bukan hanya putu Belanda, Dahliana yang sudah memulai karirnya sejak tahun 2010 ini punya banyak produk unggulan.
Kebetulan gue main basket nggak dikunci rambutnya.
Kesiapan itu memang pertama tergantung dari anggaran.
Ini saya mau coba untuk apa nih Pak? Nebang ya.
Itulah sekian banyak alasan kenapa steak disukai pemburu kuliner.
Masuk kompleks kamu harap lapor. Harusnya.
Banyak pengunjung yang tak ingin melewatkan kesempatan bersuap foto.
Jadi pertanyaan apa yang lu sudah mulai bosan ditanyakan kepada lu?
Ada pun untuk di luar Jawa.
Target lu selain masuk ingin membawa apa sih Indonesia nanti di SEA Games nanti?
Be pu sudara, keponaan, anak basudara.
Pasangan dari Prabowo Subianto dan Gibran.
Kalau atlet kan pagi, siang, sore latihan, tidur, latihan, istirahat, latihan, istirahat ya.
Terus kita langsung bayarin ke produsennya.
Jadi ya kebutuhannya ya untuk awal mah.
Ada intensi dari Nurul Ghufron ingin maju sebagai calon pimpinan KPK.
Berupa permintaan mengundurkan diri sebagai pimpinan KPK.
Yang lain berangkat, kamu nggak berangkat.
Dan Widi pun sempet dimainin, menurut gue enak sih kalau ngeliat dia main.
Yang harganya bisa mencapai belasan.
Apalagi sekarang dengan teknologi online.
Pemerintah Anda anggap memanjakan pengusaha, kemudian harus impor salah satunya dari Australia.
Dia sama PJ Tucker gitu kan. Westbrook main di G League aja lah anjing.
Baik, terima kasih Mbak Prita Ghozie.
Telah habis dipesan pada hari H pernikahan.
Begitu improve juga sih menurut gue.
Pemerintah Indonesia juga masyarakat internasional. Aw.
Nah, otoritas ini nanti harus duduk bersama dengan beragam KL mendiskusikan peraturan turunan kalian apa.
Gambaran ini melekat pada sosok Maksi Ambat.
Sementara pagi hingga sore, sale tetap dijemur di bawah sinar matahari.
Dan juga APBN dijaga tetap sehat dan kuat.
Boleh saya bantu mikrofonnya Bapak.
Menyebabkan sekolah ini berganti nama beberapa kali.
Nah, itu sebab kita juga.
Dibawa ke Bahrain dua orang itu sih.
Bagaimana persiapan rest area, bagaimana air bersih di area.
Cuman kan nemnya nggak masuk gitu kan.
Dan walaupun kalau waktu itu tiga nama.
Ketika menjalani pengasingan bersama ibunya selama 14 tahun di Gunung Penanggungan.
Jadi ketika guru membahas sebuah konsep materi tertentu,
Semua hidangan ini merupakan sajian yang biasa disantap keluarga Mangkunegaran termasuk saat menjamu tamu.
Sedangkan ceker Brebes hanya Rp13.000 per porsi.
Saat ini bisa jadi mungkin ada partai dan politisi yang berjalan beriring.
Kayak waktu itu Indonesian Warriors di KIBL.
Dispensasi gitu. Kemudian juga.
Kemudian ada SOP pada saat pembelajaran.
Kita kan harus datang misalnya 1 jam ataupun 2 jam.
Karena tiket kami kan sudah bisa dibeli H-6.
Itu rata-rata selisih antara hasil hitung cepat semua lembaga.
Ini kita semua lagi pilpres, ini juga sebenarnya akan menjadi sorotan utama kita semua.
Dan kita juga tahu.
Disuruh apa sama dia, disuruh screen, disuruh apa pun, ya udah ikutin aja udah semuanya.
Untuk Coach Aman sendiri selain pemain yang harus pemain gede itu harus nambah ya, nambah latihan dalam tanda kutip kan.
Terus bukan cuma bubuk jelly aja yang kita butuhkan di sini.
Dari segi teknologi atau apa pendanaan apa atau ada.
Soalnya kan liga kita nggak ada yang 3x3 ya.
Tapi kalau kemenyan dalam betutu atau dalam sebuah hidangan makanan, seperti apa ya rasanya?
Pertama dia tidak tahu harus ke mana.
Tetapi saya lagi bantu orang dan orang itu bahagia.
Angkatan saya udah nggak ada yang main nih.
Bahkan pada tahun 2021 naik hingga mencapai 1.900 unit.
Nah, proses ngayak ini tujuannya biar sama.
Apa pun mitosnya, apa pun tantangannya, selama tidak bertentangan dengan norma yang ada.
Lima menteri yang masuk dalam pusaran korupsi ini memiliki kesamaan, yakni memiliki latar belakang kader partai politik.
Sekarang kita akan bergeser ke laut untuk melihat prosesi pembukaan sasi secara adat di laut.
Gue sih sebenarnya seru kalau Jeremy yang jadi host sih.
Bisnis kuliner Indonesia di luar negeri gitu.
Yang weh mentereng gitu. Prestasi.
Kemudian juga mungkin untuk sekolah-sekolah umum yang lainnya.
Kalau misalnya dicapai lagi 2 tahun lagi ya.
Jarak. Dia nggak pakai masker. Jarak.
Dan dia juga ngasih tahu buat para semua halayak lah.
Dan sekarang 27 nama aja orang kan masih bertanya-tanya kenapa si ini nggak masuk, kenapa si itu nggak masuk.
Hari ini kita bahas. Udah.
Jadi untuk kita yang belum terbiasa olahraga atau yang kita baru kemarin atau baru setahun berolahraga, itu targetnya sebenarnya cukup di 60 sampai.
Mengolah batok kelapa menjadi kerajinan gantungan kunci.

Yang kebetulan aktivitas pergerakannya memang ada tren peningkatan.
Setiap ada wacana kenaikan BBM tentu tidak lepas dari pro dan kontra.
Jadi bahwa ada faktor diskusi dengan presiden itu benar pasti ada.
Just do something to make Indonesian basketball.
Misalnya maaf, internet ini kan bagaimanapun.
Saya kira mungkin akan mengambil kredit yang sifatnya suku bunga fix akan jauh lebih baik begitu.
Size di Indonesia langka lah ya, Bo ya. Langka.
Enggak, dia kemarin habis DeRozan apa clutch shot langsung berani ngomong dia Spurs dia.
Yang dalam hal ini PSI dijadikan proksinya.
Gue baca di komen ada yang saking niatnya anjing dia Google Translate ke bahasa Indo anjir, jadi kayak aneh gitu bahasa Indonya.
Kita merefleksikan Keinginan Pak Prabowo?
Dengan jarak tembak yang umum gitu ya, kita tuh cuma di 1 meter sekian sampai maksimal 2 meter lah.
Tapi emang lu dulu udah ada rate-nya aja, pas lu bikin desain ke lu udah ada rate-nya lu?
Ketika tidak ngasih pun kami tidak pernah menagih, tidak pernah.
Terus ditelepon sama Kak Yopi, terus Kak Yopi kasih nomor saya ke manajer, terus manajer call langsung orang tua.
Namun memotret objek yang lebih kecil tetap memiliki kesulitan tersendiri.
Menggunakan kontainer itu belum ada. Oh, jadi ini pertama nih ya, satu-satunya ya. Iya, pertama. Betul, betul, Mas. Karena tujuannya
Tentunya dengan cara yang berbeda-beda ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Untuk PON sendiri gimana Le? Udah pada rampung atau gimana Le?
Sagu bagi orang Papua bermakna lebih dari sekedar makanan.
Saat ini kan matahari itu bergerak.
Nah, sementara itu untuk pembelajar bahasa Indonesia di luar kampus dan sekolah.
Jadi sempet gak main juga pernah.
Pernah, gue pernah ya follower Instagram gue pernah sampai 500.000.
Gue pengen latihan kayak Abraham dong gimana gitu.
Dari Muara Karang kita ke kawasan Tangerang Selatan untuk mengincar menu soto kaki sapi jumbo.
Tapi semenjak kita nggak ada big man. Habib.
Ibarat langgam seni bernilai filosofis.
Nah, saya biasanya kalau udah punya saham ya saya jual aja atau saya serahkan kepada siapa.
Denda penjara paling lama 6 tahun dan pidana paling banyak 6 miliar rupiah.
Kayak jadi bench tuh jadi kayak hidup aja gitu loh.
Maksud lu yang belum ketahuan banyak atau enggak gitu?
Woi, Bo, lu jangan mentang-mentang ada akses lu ya.
Yang dimainin cuma Rivaldo doang sama Erga anjing.
Atau kita pakai sepatu baru yang belum beradaptasi sama kita langsung dipakai lari long run atau yang kencang dan segala macam juga pasti akan berisiko cedera.
Kalau masuk ke PJ, lu S2 dibayarin, bro. Iya, itu dia tuh. Iya. Nah, mungkin ya, Bu, kalau kayak gitu caranya.
Sejak umur berapa mereka boleh berpuasa?
Semoga Anda bisa memetik banyak sekali manfaat dari sosok Eka Gustiwana.
Setelah ditiriskan dan sudah tidak ada air yang menetes.
Paella yang diucapkan paella adalah makanan khas Spanyol yang berbahan dasar beras dan dimasak dengan beragam bumbu dan rempah.
nah titik terendah saya adalah tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan waktu pak harto jatuh
Pelan-pelan terus mungkin meningkat.
Yang paling penting zaman sekarang ini butuh diferensiasi.
Hampir 4 jam di bagian bawah.
Dokter yang bisa memperbaiki cara dribble yang baik.
Dan kira-kira masukan dari kita dan kebijakan dari pemerintah itu bisa tidak dijalankan.
Saya bangga juga lihat dia, wah hebat juga ya gitu.
Tetapi tidak meng-cross check dengan lembaga-lembaga yang terkait dengan mobilitas manusia seperti imigrasi.
Pemilihan Lufre memilih Ko Bom Bom sepertinya tepat ya.
Dalam kedua kasus tersebut, rekaman video kekerasan yang tidak disensor segera menyebar secara online.
Menerima suntikan vaksin ketiga yang berbeda, yaitu Moderna?
Terus setelah disurvei tahun 2000-an.
Jateng Nazar kalau misalkan ke final.
Tapi untuk warnanya dia mirip seperti warna telur ayam.
Berarti Gerindra di Sumatera Barat mencetak sejarah.
Ya, tadi udah banyak banget ceritanya dari Bro Jeremy nih.
Pengusaha-pengusaha ini. Jadi perusahaan mana yang bisa menghasilkan garam dengan mutu.
Bangunan bersejarah ini berdampingan dengan modernitas ibu kota Korea Selatan.
Itu pengalaman pertama lu berarti? Seleksi tim.
Mugi Gusti menapa ingkang dipun suwun dumateng para kadang sedaya saged Sebenarnya sih doanya itu minta keselamatan.
Dia bermain dari semua posisi harus bisa gitu.
Awalnya dia kan ini sebenarnya satu SMP sama anak gua.
Karena dari warnanya yang kekuningan bisa harus menjadi putih terlebih dahulu, faktor ada gulanya.
Partai koalisi yang menentukan.
Sorghum sangat berpotensi dikembangkan karena mudah beradaptasi.
Selain mandi dan minum, mereka juga membawa air untuk dibawa pulang.
Nah, diolah dalam satu bulan sampai satu bulan setengah bisa menjadi 34 derajat Bome.
Harus melakukan banyak pengorbanan.
Ada beberapa tempat yang tidak diperbolehkan untuk melakukan kampanye.
Untuk mengawali hari dan perjalanan saya di Sumba.
Gimana pas saat jadi pemain waktu itu.
Ini pendengarnya sudah cukup lumayan ini Anda.
Yang satu angkatan sama saya tuh dulu di Popnas itu, Popwil Popnas tuh Yobel.
Yang dianggap saat ini adalah Pak Mahfud MD.
Ya, pasca kejadian kecelakaan kereta api dengan truk di Semarang maupun di Bandar Lampung.
Tapi menurut gue itu salah satu pencurian yang paling besar di transfer.
Yang benar-benar jadi support system lu lah gitu sih. Gue.
Berarti pertengahan abis lulus langsung pindah ke Salatiga? Maksudnya
Terima kasih dan selamat bertugas kembali.
Siapa yang ngerekrut lu pertama? Langsung Coach Ebos atau gimana?
Karena dari berbagai fakta data yang saya pelajari itu.
Seusai kirap, gunungan hasil bumi dan kue keranjang dikumpulkan di depan Pasar Gede Solo. Tak lama kemudian langsung dibagikan kepada warga yang sudah antusias menunggu.
Seperti mengenakan seragam hitam putih dan tidak wajib menggunakan alas kaki.
Produksinya banyak pun juga uangnya sedikit.
Kita melakukan hal-hal yang tadi kita sampaikan.
Jadi asal penyebaran Islam itu juga Jawa Timur.
Tidak memberikan signifikan terhadap pertumbuhan ekonomi secara signifikan.
Berderet pedagang makanan yang menawarkan hidangan.
Salah satu dari peserta terdeteksi kesurupan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya pikir ketika lagi menjadi pengusaha rumah makan bebek Madura nih,
Mengikuti agenda yang disebut Ubah Bareng.
Mungkin bisa ada mungkin satu atau dua pengunjung mungkin.
Ia menemui pasien diabetes yang pada umumnya lansia dan berasal dari keluarga prasejahtera.
Jayapura perkembangannya bagus di provinsi Papuanya nih.
Ikan-ikan karang juga, terumbu karang juga kita sehat.
Iya, maksudnya nggak main di laga kompetitif, jadi mungkin emang agak sedikit ini ya, touch-nya agak kurang kali ya.
Maka bagaimana mekanismenya ketika keluar tol nanti seperti apa.
Untuk mengatasi keluhan bagi pasien COVID-19.
Semua gitu. Kita berpikiran.
Karena di lereng ini menjadi kantong air, Mbak, di bawah ini.
Tapi adalah ajang untuk saling menjatuhkan.
Karena The Fed akan menaikkan hingga 4,5% begitu sampai tahun depan.
Ada sejumlah negara yang mencapai 43 derajat Celcius.
Tapi sekarang lu maksudnya tadi udah keluar tuh ini maksudnya mau udah ikut sekolah polwan atau gimana, Le?
Kalau yang masih bunga-bunga seperti yang ini nih udah bisa di.
Menurut Direktur Eksekutif Amnesty.
Untuk tahun ini pemerintah menargetkan penerimaan cukai dari HPTL.
Yang diperbolehkan melakukan ragam terapi dan pengobatan.
Begitu ke sana dan oh emang bener kayak gini ternyata permainan Serbia tuh gitu.
Di mana para terpidana atau dulu terdakwa, sebelumnya tersangka, dalam kondisi babak belur.
Dan tentu kita meng-underline pernyataan tersebut.
Kelihatannya tuh kayak belum firm gitu.
Skill tuh pasti udah pasti bagus lah gitu.
Atau cuman bahkan bisa satu musim doang mungkin gitu kali.
Dalam segmen Morning Tips berikut ini.
Dari kenaikan gaji ASN dan juga angka inflasi yang sedang terjadi per Februari 2024.
Yao Ming aja kejadian. Lulusan.
Akhirnya berkembang terus, ini tuh cara yang apa ya, caranya efektif lah.
Pertama kali itu diagnosis.
Tidak hanya dari psikologis maupun fisik.
Baru kemudian kita bisa lebih melihat kesimpulannya anomali atau.
Ketua Umum Apindo Haryadi Sukamdani mengatakan data ini didasarkan pada pengambilan klaim jaminan hari tua BPJS Ketenagakerjaan oleh pekerja dengan alasan PHK.
Pertama-tama karena ini ada tidak kencing ya.
Sampai kapan ini penyanderaan akan dilakukan, Bung?
Melihat salah satu pemain ini yang apa ya, yang paling improve lah sejauh ini di Satya Wacana tentunya ya.
Di grup WA, di medsos itu.
Anda semua harus bersiap-siap.
Ada salah satu trik baru yang mungkin bisa ditiru ya.
Tebet Eco Park beroperasi dari pukul 6 pagi sampai pukul 20.
Ngebuat video bola basket sendiri di lapangan.
Publik maksudnya nanti Kita akan ngundang masyarakat luar ya. Sementara memang kemarin.
Ever since baby, you know, ain't nobody drop.
Tapi buat warga yang lainnya itu mereka tidak boleh menggunakan handphone di.
Jadi kalau di Bali itu so far udah ada 3 pemain mungkin yang pasti ya.
Kami biasanya itu justru sedang terjebak macet.
Jadi ya sebenarnya dia udah bisa main harusnya.
Iya, ada positif, ada negatif lah.
Ini adalah beberapa catatan dari Bank Dunia, IMF.
Desa yang kini telah tenggelam.
Jadi dimatangin dulu, baru buat yang diambil dagingnya.
I had my transplant on the 13th of
Sasi awalnya hanya dilakukan oleh kelompok pria sebagai kaum yang lebih dominan.
Hidangan ini dijual seharga Rp15.000 per porsi.
Sehingga perhatian dari orang tua dibutuhkan luar biasa untuk menangani kasus ini.
Terus Galang itu nggak tahu kenapa waktu itu katanya nggak bisa main lawan Lufre ya.
Ini semacam dry dam ya atau bendungan kering.
Ketujuh korban ditemukan tewas saat petugas damkar melakukan pendinginan.
Dirobek itu gampang tuh.
Ketan yang sudah matang selanjutnya digelar di alas yang sudah disiapkan.
Kalau nggak salah waktu itu alasan lo fokus pacaran ya?
Areza juga pas lagi dari kecil juga udah.
Itu sudah menjadi style dan fashionnya Pak Prabowo Subianto.
Nah, bagaimana itu bisa diatur.
Mestinya kalau mau mundur itu dilakukan ketika Pak Mahfud MD ditetapkan sebagai cawapres oleh KPU.
Kalau dulu tiap tahun alif ada perbaikan.
Tapi kalau ternyata material yang dimaksud itu ternyata bukan biji nikel tetapi biji besi, maka ini jelas bukan pelanggaran.
Untuk melaksanakan piagam kerjasama.
Padahal kalau kita lihat kemarin mainnya ya kan sempet Thailand itu nge-press kita ya.
Informasinya jelas banget, jadi makin tidak sabar untuk nyemplung ya. Ya.
Rekonsiliasi Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Jadi bukan kayak seleksi umum gitu, bukan. Iya.
Ya istilahnya orang punya talenta gitu ya.
Sejak kapan sih kalian pacaran dan membangun ini?
Jangan milih, kita mau bikin.
Iya kan? Dia picknya terlalu cepet.
Yakni penjahitan rumput asli dengan rumput sintetis untuk memperkuat dan mempercantik tampilan rumput di lapangan.
Anaknya yang bekerja sebagai asisten rumah tangga di toko ini.
Kalau saya mau soroti posisinya Amerika ya.
Di wilayah barat Jakarta.
Hubungan Internasional Universitas Binus Jakarta. Selamat malam, terima kasih Bu.
Masuk dengan Mas Ganjar. Ya, Pak Ganjar, tapi ini Pak Ganjar sama Tapi kan rumit ya karena

Gimana waktu itu pas cuma 57 nama dari beribu-ribu nama kan.
Ini Pak Trubus, kita tahu bahwa kenaikan harga BBM ini diperkirakan akan menambah inflasi Indonesia hingga sebesar 1,9%, Bapak.
Gitu loh, kemudian kritiknya dikasih solusi.
Kalau sudah kalah kan biasanya nggak dipasang gitu.
Dari yang biasanya 18.000 menjadi 21.000 orang pada Rabu siang.
Nah itu tuh gue lupa deh si Antoni pernah cerita gak sih?
Cuma papa lu yang ini ya, yang agak strict ya?
Ada salah satu menteri yang ingin menguasai dan sebagainya.
Bisa langsung duduk di sebelah sini, kita bisa ngobrol bareng-bareng. Gue.
Cuma memang beberapa tahun yang lalu.
Selalu cari kesempatan untuk ketemu dengan orang yang besar.
Itu yang gue bilang mungkin.
Diabetes mellitus merenggut setengah dari kaki kanan Made Suminasa.
Meskipun di bawah kekuasaan dari Kasultanan Yogyakarta maupun Kasunanan Surakarta,
Dia kan satu klub sama gue.
Selanjutnya ada Pak Trubus Rahadiansyah selaku Akademisi Kebijakan Publik Universitas Trisakti.
Cacar monyet merupakan penyakit yang disebabkan oleh virus langka dari hewan atau zoonosis.
Ia harus berhenti dari pekerjaannya.
Seperti nasi goreng tapi tidak digoreng.
Betul. Kalau dari jumlah kenaikan yang kami prediksi, kalau mungkin sedikit membandingkan dengan tahun 2022.
Di kebun seluas 40 tumbak inilah singkong dipanen.
Berarti angkanya jauh lebih gede daripada ngelatih di negeri sendiri begitu.
Untuk menghibur serta membangkitkan imajinasi anak lewat dongeng.
Sampai cium lapangan men itu pas menang itu.
Agar menarik dan bermakna bagi anak-anak kita secara virtual.
Gue tuh kasian ke Derek katanya. Dia tuh kasih ekspektasi terlalu tinggi.
Kalau untuk non atlet gimana dok yang harus diperhatiin?
Tapi kemudian di akumulasi kolom kanan bawah itu ditulisnya.
yang kita bisa gunakan untuk memasok kebutuhan oksigen yang meningkat di Pulau Jawa dan Bali ini.
Cuman gue pengen terakhir kata gue,
Proses pencucian biasanya dilakukan sebanyak 2 sampai 3 kali.
Sekarang kita akan masuk dan kita akan dibantu oleh petugas untuk mengenakan kain sarung yang akan.
Buat FIBA Asia Cup gitu.
Penumpang harus menyertakan hasil tes PCR 2 kali 24 jam.
Kalau boleh jujur nih, jujur gue terharu nih. Gue nggak tahu nih kalau lu gimana, Bu? Lu gimana? Iya, sama sama.
Itu kan semua terkait dengan bagaimana mendorong pemulihan ekonomi dan perekonomian bangsa.
Akan kerjasamanya adalah dengan Perdata dan Tata Usaha Negara.
Terima kasih Anda sudah bergabung bersama kami di Bisnis dan Referensi.
Oke. Jangan lupa pakai masker.
Kan komersialisasi itu kan banyak ya bentuknya ya.
Kalau ada yang masih bertanya-tanya.
Apa yang kami lakukan di sini masih dalam tahap percobaan, tetapi kami sendiri meyakini jika ini lebih difokuskan lagi, diseriusin lagi, ini pasti akan jauh lebih sempurna lagi.
Tanpa menggunakan tambahan pewarna makanan.
Memerangi COVID selesai, kemudian mudik pertama setelah COVID juga lancar.
Karena mereka di brand itu melihat ada celah, ada ceruk di situ yang wah ini potensi nih di pasar Indonesia nih.
Kalau tadi mereka kalah lawan Borneo.
Di Salatiga gimana. Terus yaudah minat pergi deh ke Satya Wacana.
Kemudian ramai dibicarakan masyarakat Indonesia.
Nah, ini gue ada peribahasa sedikit sih, maksudnya.
Dengan orang dijadikan kartun.
Berangkat pagi dari Semarang ke Jakarta.
Dan juga mungkin akan salah satunya dampak negatif yang disebutkan adalah.
Dengan diresmikannya bahasa Indonesia sebagai
Perkembangan dari Citayam Fashion Week ini.
Atau kefomoan orang di 2022 udah tersalurkan, ah mobil listrik gitu doang gitu. 2023.
Nah, kalau dari abad 18 19, orang-orang kaya zaman dulu tuh.
Artinya bahwa Tepo Seliro itu bisa merasakan.
Dan juga yang pastinya bagaimana kemampuan finansial kita masing-masing untuk memenuhi berbagai hal tersebut.
Tak lupa ada kecap dan cuka yang dituang di atas kaki sapi.
Terakhir Mas Revo dan juga Mas Elvan, pada isu mudik ini yang juga cukup menarik perhatian adalah.
Fokuslah pada aspek pembuktian.
Sebenarnya kita sudah siapkan beberapa titik kantong evakuasi ya.
Belakangan Denny dilaporkan ke polisi atas dugaan membocorkan rahasia negara.
Ke daratan di sekitar Pantai Mutiara.
Kalau nggak salah kan seri Malang tanggal 13 tuh.
Information and violence, we're not.
Jadi benar-benar kelapa murni lah ini.
Di era itu udah mulai rising star sudah mulai banyak ya.
Iya, kontak-kontakan tadi malam.
Ya, ya, sambil tarik pinggirnya. Biar nggak. Nah.
Gue nonton di YouTube ya, salah satu pemain yang cukup dimarahin cukup keras.
Itu keinginan dan ambisi Netanyahu itu tidak bisa dibetulkan begitu.
Oh, kita tadi itu udah lumayan berjalan waktunya ini ternyata ya.
Karena mekanisme ini sama sekali tidak bisa di.
Coba bayangkan kalau kita bisa mencetak kaki palsu, telapak kaki palsu itu dengan plastik.
Ada Pelita Jaya, Prawira Bandung, Rans, NSH, sama Dewa.
Karena dia satu-satunya Perdana Menteri Israel yang bercokol paling lama Israel.
Ada Vincent Manahem dan Abu Christian.
Tapi agak susah diinformasikan yang dikasih tahu.
Deklarasi bergabungnya Golkar dan PAN digelar di Museum Perumusan Naskah Proklamasi Minggu pagi tadi.
Sana ada wilayah kerja BBWS ya yang 5.000 hektar itu.
Yang memang misalnya dalam pergaulan internasionalnya dalam konteks pertahanan dan keamanan.
Sehingga disabilitas di Carva ini lebih dari 50%.
Pemudik yang menggunakan jalur laut pada momentum mudik Lebaran tahun 2022 lalu.
Goreng ini 3 jam, waduh, lama juga.
Jalan RS Fatmawati, Jalan Tomang Raya,
Dan orang yang berada di belakang akan mengikuti setiap gerakannya.
Cuman jangan berharap atau jangan meminta saya untuk bikinin program latihan.
Wah, Jateng apa sih, Jateng apa sih, Jateng. Iya.
Ya kita harus apa kayaknya apa memblok-blok banyak, ngeblok-ngeblok cahaya biar dia nggak terlalu melebar gitu kan.
Itu karena mentalnya udah dilatih, bro, di Rocky Pick Up Game, bro.
Bagi kami ya, perlu kami kapitalisasi untuk menjadi bahan promosi kepada seluruh siswa, orang tua, dan kepala sekolah.
Tadi nginget clue di awal nih, karena kan emang kita dari awal udah ngerasain takut.
Merdeka dengan pilot itu nggak bisa.
Sejumlah pergerakan pemudik melalui jalur udara mencapai 2,13 juta orang.
Dan ini yang dinanti-nanti oleh para penonton.
Sah itu baru alhamdulillah.
Yang terdampak perubahan nama jalan di Jakarta.
Atau para pemakai itu merasa leluasa mengungkapkan kekesalannya.
Dan tentu menurut kami, menurut saya sebagai kader partai.
Dan kita menambahkan dengan menaruh dengan ultraviolet light.
Menurut Kepala Humas KAI Daop 1 Eva Hairunisa,
Karena ketiganya kita yakini merupakan aktor yang berpengaruh dalam penentuan keputusan pelajaran bahasa Indonesia.
Dari keinginan membantu orang lain, kini Anissa bisa mendapat omset hingga 5 juta rupiah dalam sehari.
Warnanya yang kuning kecoklatan dan juga full dagingnya ini memenuhi ruang durennya ini tuh kayaknya udah gak sabar untuk saya santap.
Nah, Koko inget gak dulu yang geng rolling itu sekarang udah jadi apa? Pelatih juga kah atau masih gimana?
takut sama pelatihnya atau karena peraturan misalnya gitu.
Kader Gerindra hadir bersama masyarakat.
Nah, dengan kondisi seperti itu artinya bahwa di sini yang lebih penting bukan aturannya yang banyak dan panjang.
Mengenai akses konsisten terhadap makanan yang cukup.
Yang saat itu menjadi petani gula aren.
Kalau pemainnya kita kuat semua.
Terutama untuk membangun program kesehatan, usaha kesehatan sekolah.
Iya, ada yang segitiga, ada yang segitiga.
By the way, Firdan berarti sekarang kerja atau gimana?
Daging mamey sapote berwarna merah kekuningan dengan kandungan air lebih sedikit.
Bocor. Nah, itulah yang.
Kalau kumpul bahas strategi itu.
Kemudian yang lubangnya ini sudah rata.
Bahwa ketika misalnya mereka mau jadi atlet profesional e-sports, mereka main game selama-lamanya gitu, kayak 10 jam gitu, 12 jam.
Ya kalau bilang betah karena kita ada kuliah sih.
Untuk masuk ke tahap ini, pastikan singkong sudah tidak panas.
Dengar-dengar kemarin di YouTube-nya Koroki.
Mangkunegaran saat sarapan, makan siang, atau makan malam.
Meski berukuran kecil, koleksi di dalam museum sangat informatif, mulai dari sejarah TNI, alat.
Kalau menurut gue, dengan segitu gedenya Mahaka ya,
Pasti ada rayuan Pulau Kelapa.
Lu tahu itu Mike Glover waktu lawan Lester Prosper berapa poin lu tahu?
Di mana kalian sudah berlatih secara konsisten.
Tapi juga karena ketiadaan guru.
Der, tapi balik lagi ke kuliahan ya, balik lagi ke kuliahan kan gue sempet nonton videonya Rocky juga tuh apa sih?
Dikarenakan apa? Karena melihat situasi dan kondisi ruangan kelas itu hampir ambruk.
Itu apa sekolahnya si MJ itu.
Kalo udah beres ya pasti disuruh pindah, pasti pindah sih.
Kita punya keluarga, belum marah sama istri dan segala macam.
Karena mereka ternyata ini nggak susah ternyata gitu.
Sama tempatnya kah? Sama kayak si PP atau I gitu deh.
Untuk menyalurkan bantuan, pesawat angkut berat C-130 Hercules adalah jawabannya.
Jadi yang sudah Zoom itu mereka jam 6 pagi pun ditantangin sama mereka, Kak.

Pengen mereka yang harus menjadi ahli kekah.
Dan itu baju najis bajunya. Baunya udah gak ngerti lagi bau apaan, bau sangit.
Sebagai sebuah pemberdayaan disabilitas.
Udah yang siapa yang rebound dah dia yang offense dah.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Tapi begitu orang itu impresi pertamanya baik, itu tantangan ke depan dan jalan yang terbuka tuh luar biasa lebarnya.
Dan pilihannya pun ketika itu jadi problematik.
Ia bersyukur desanya bisa terang sama seperti desa yang lain.
Mulai dari bagaimana cara mencuci spray dan lain sebagainya.
Bagi pemadam kebakaran, bunyi sirene ini adalah
Serta kondisi atmosfer pada skala lokal yang labil di beberapa daerah yang mampu mendukung potensi pertumbuhan awan hujan.
Tapi nanti kalau misalnya Hang Tuah kalah beruntun.
Jadi kita akan produksi, kita mungkin Beto akan rekaman nanti di atas nih.
Jadi kita selesaikan pelanggaran HAM masa lalu.
Sehingga peningkatan tren ini juga disumbang oleh kenaikan harga beras.
Jalan-jalan ke pasar bareng MUA.
Selanjutnya guru yang sesuai dengan undang-undang guru dosen sudah diberikan perlindungan oleh pemerintah dalam melaksanakan tugas.
Emang dari mana-mana, dari luar Jakarta pun datang ke sini.
Dari 200-an buah durian yang dipanen per hari, yang paling diburu warga adalah durian susu.
Itu dibunuh berarti untung rugi untuk kami orang Papua sekian persen.
Ketuanya mengatakan ia terbuka untuk mendengar bagaimana pencungkilan harga mempengaruhi seluruh bagian perekonomian.
Kecacatan itu nanti akan dikejar-kejar.
Lu kalau Satya Wacana oke, ada universitasnya.
1 liter beras berarti 3 liter airnya.
Sudah persiapan kalau istilahnya Pak Ketum PBSI.
Teori yang pertama namanya bandwagon effect.
Jateng kan sempat ketemu Jakarta tuh di.
Saya sih ngerasain makanannya itu enak ya, dan harga menurut saya juga nggak murah-murah.
Ini 2 tahun lalu kita terakhir ngobrol sama Derek masih di PPOP.
Apakah bisa memfilter air juga, Mas?
Itu kayak disuruh Patrick Beverley itu.
Yang melaju dalam kontestasi pemilu presiden.
Kenaikan upah dinilai menjadi beban berat perusahaan.
Iya, setuju, setuju. Oke, oke. Tapi gue yakin IBL ada apa namanya, opsi lah. Maksudnya punya.
Ko ya. Manusia itu pada umumnya butuh diapresiasi.
Tapi kalau sekarang ini kan durian agak payah, jadi agak kecil-kecil, jadi minta tolong sama Pak Ucoknya dikupasin gitu.
Kalau dibandingin dulu nih, waktu Bapak masih punya lahan tani atau lahan pertanian.
Posisi-posisi buat nembak.
Lah kencur ora payu, kencur ora payu pancen nyong.
Selebihnya kan tugas panitia.
Yang kedengaran gua aja, Bo. Udah.
Jadi pertama itu Minnesota, kedua itu Golden State, ketiga Charlotte, keempat tuh Chicago.
Sekarang beli tiketnya sekarang bisa langsung ke sini tanpa harus reserve dulu, kita bisa langsung datang.
Anak-anak dilakukan imunisasi lengkap.
Di sini mereka taruh aku kayak di empat atau tiga gitu.
Permainan tradisional adalah kekayaan budaya bangsa Indonesia.
Tapi udah mau selesai pon, dia bilang serius nih mau masuk mana?
Meski terdapat penurunan jumlah wisatawan setelah adanya eskalasi konflik Israel-Palestina.
Untuk tidak melakukan perjalanan domestik.
Akun-akun yang dikenal.
Sisanya itu Hengki ke bawah itu masih muda.
Tak hanya itu, berkembangnya investasi di Indonesia akan memiliki efek berganda terhadap upaya memacu pertumbuhan ekonomi.
Apa emang karena basic badan lu juga gak terlalu berisi ya Der ya?
Hal mendasar menciptakan kepercayaan diri seseorang.
Itu lihat aja tuh kemarin tinggi-tinggi banget.
Iya, jadi POPB ini di bawah naungannya Dispora DKI Jakarta.
Nah, terus Papa Daniel lihat juga.
Yang namanya momentum dua kali berarti ini momentum.
Dan itu dia perjalanan saya dalam sehari menjadi perajin peuyeum Bandung.
Semua dari mereka nginap, transport, dari latihan, makanan, apa segala macam.
Terhadap kondisi geopolitik yang berkembang.
Cuman ada Bunaken, Lembeh, gitu-gitu kan.
Koko udah berhenti.
Mas Ganjar, bisa kerjasama dengan.
Terjadi mutasi. Hanya saja.
Nah, kalau tadi memang betul kalau misalnya sistem tiketing kita ini kan.
Tebet Eco Park memiliki luas 7,2 hektar dan dilengkapi dengan 15 kamera CCTV.
Jadi nanti setelah diolah.
Berawal dari kepedulian kecil melihat orang orang di sekitarnya yang membutuhkan pertolongan.
Jadi ya pasti referensi dari sana juga.
Nah, di beberapa state kita masih di apa?
Dan saya kira koalisi besar yang dimaksud mungkin salah satunya adalah.
Sungai. Nah, tentunya memasuki musim penghujan dari November yang lalu.
Bali Utara jauh dengan Bali Selatan, ekonominya sangat berbeda.
Tahu-tahu dikasih kesempatan, ngalir aja belajar dari situ.
Letaknya 5 km sebelah tenggara kota Madinah.
Fasilitas olahraga juga menjadi sarana favorit kedua di Tebet Eco Park.
Tujuannya itu pasti untuk sedih sekali rasanya.
Dan menurut gue juga gak terlalu butuh sih ya kalau misalnya Minnesota ambil Lamelo ya.
Sejarahnya, paella disajikan dengan daging ayam dan daging kelinci saat peternakan kota Valencia, Spanyol pada abad 19 itu sedang berkembang.
Jadi begini, nanti ada platform telemedicine yang akan memberikan jasa konsultasi secara gratis kepada pasien tersebut.
Pria kelahiran Semarang ini mengaku titik terendahnya adalah saat krisis.
Salah satu makanan yang ramai pembeli.
Iya, di Bandung mungkin teman-teman yang di Bandung mungkin bisa inilah ya.
Nggak ngerti apa-apa, tahu-tahu bisa.
Di dalam apa namanya inletnya itu.
Kan anak kampung jalan ke kota kayak masih.
Tapi di sini mereka bukan pakai putih merah, melainkan putih hitam.
Bola sendiri ya, mereka sempat jadi.
Malah kita undersize juga kalau lawan mereka gitu.
Di kafe ini, Marco mempelajari beberapa teknik sederhana untuk mahir menjadi peracik minuman kopi atau barista.
Serta permainan senjata seperti pedang dan tongkat.
Surat suara, kertas, dan lain-lain.
Tapi tidak bisa dipisahkan bahwa.
Jangan ke Prawira dulu deh menurut gue ya untuk kalau mau nyari minute play ya.
Masaknya sedikit demi sedikit ya, agar beras ketan betul-betul bersih sebelum digunakan.
Kan kalau di Korea kan konsep jualan street food.
Vina? Jalan-jalan, belajar satwa sama belajar merah susu. Ini ada domba-dombanya banyak nih. Pegang nih. Nah, takut nggak? Enggak. Aman sih, seru.
Jadi yang tidak cocok juga kita tinggalkan.
Karena tidak 100% semua emas. Ada logam logam lain yang digunakan di sana.
Lokasinya cuma 1 km saja dari Urban Forest.
Cuman menurut beberapa netizen yang gue baca.
356, cut loss di bawah 330.
Cuma kan dulu mah sistemnya jadi per proyekan aja. Oh, udah.
Puzzle tuh kayak kurang dikit gitu.
Ya, inilah trouble yang disebabkan oleh ibu-ibu.
Kalau kita di sini pakai gorengan, di sana bukanya pakai salmon gitu, Mbak.
Jadi Ganjar harus terbuka mengkritik Anies yang misalnya dinilai dekat dengan kelompok kelompok Islam kanan.
Utamanya adalah pekerja migran.
Ada barang pada saat puncak-puncaknya tidak ada pengiriman.
Nah, juga ada yang menyewakan perahu untuk mancing.
Nggak tahu di aku nggak ngerti sih maksudnya. Kompetisi
Sebenarnya gara-gara cedera sih kalau Bima Perkasa menurut gue ya.
Kemudian di Korea Selatan ada Hongdae.
Atas prestasinya menggagas program Sekolah Satu Guru Satu Buku.
Para penumpang bisa mengikuti aturan dengan tetap menerapkan protokol kesehatan dengan ketat.
Arigi ya? Si Arigi kayaknya lupa gue.
Mungkin lebih tinggi dari politik, dari bisnis ya.
Oh, tapi tadi lu kan sempet bilang kalau lu udah tinggi gitu ya berarti. Berarti waktu itu tinggi berapa tuh?
Memang harta yang paling berharga dalam sebuah perusahaan adalah sebuah aset.
Lanjut cuci bersih daging daging kerang yang telah kita kupas.
Baik Pak Heru, tapi sebagai tenaga pendidik, apakah Anda menilai bahwa uji coba tatap muka
Lu kan sebagai pendatang baru ke Lombok yang nggak tahu ekosistemnya gimana.
Baik, koreksi diri ini maksud Anda kita sebagai warga negara wajib melindungi data pribadi sendiri.
Misalnya kalau memang direncanakan mau ada.
Terus nanti juga bentuknya ketupat dalam ucapan kartu ataupun.
Hingga virus tersebut ditemukan di luar ibu kota.
Tapi nggak mungkin hanya sekedar Ya, gunting pita, buka acara. Terakhir sepak bola.
Karena memang ada unsur bahwa bank sekarang lebih mengendorkan atau fleksibilitasnya jauh lebih kendor dibandingkan sebelumnya.
Terus yang 55 lu pergi juga kan bareng timnas ke mana tuh?
Nah, ini tadi setelah kita sangrai selama 3 jam.
Sang istri, Yunita Anggraini menilai suaminya memang tak bisa lepas dari dunia pendidikan.
Emang ada ya katanya pemain asing luar yang mau main di Indonesia cuma 2 bulan katanya.
Rencananya setelah lu beres kuliah.
Berarti resmi masuk Satya Wacana itu 2016 akhir ya berarti ya? Akhir atau 2017 awal? Tidak.
Venue. Siap, siap, siap, siap.
Rakyat membutuhkan komunikasi dua arah ya dengan pemerintah, Pak Jakfar.
Ya, ini gold medal yang.
Cuma Winston belum ada pengumuman resmi kan. Kalau Tri Hartanto kan udah over kontraknya kan, udah dikasih kontrak.
Secara prinsip kami tidak menggunakan trik khusus.
Semua orang punya bagian ya.
Bukan main mau jadi pro main game 10 jam, 12 jam.
Selain itu, warna beras ketan juga terlihat lebih putih.
Jauh sebelumnya, Desa Sawarna adalah kawasan perkebunan kelapa sawit.
Sebuah toko figura yang cukup terkenal di bilangan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan, ludes terbakar.
Pak Zul, Pak Adi, silakan.
Sekali lagi Pak, saya ucapkan terima kasih atas waktunya untuk wawancara bersama SBS. Baik, terima kasih sama-sama.
Bagi tenaga kesehatan dan juga relawan.
Peter tercatat berada di balik pendirian sejumlah media pertelevisian tanah air.
Pabrik baterai listrik di Karawang, dan pabrik mobil listrik di Cikarang, Jawa Barat. Diego Basro, Kuncoro, Jakarta.
Dan kalau kata mama-mama, ini kalau dikasih bersih harus dikasih keluar semua dia punya Tali perut. Tali perut.
Saya cuman akhirnya saya berpikir, terus kemudian waktu itu 10 menit sampai 15 menit, terus akhirnya saya ditelepon dan saya mengatakan seperti ini.
Psikolog sama Pak Indra Gunawan waktu itu kan.
Ketika debit air Jati Gede sedang menurun.
Namun bila ingin berjalan kaki juga bisa.
Sering sekali ingin kencing.
Apakah benar seperti itu indikasi yang terjadi? Gitu kan?
Kalau cuman ya baik lagi aksesnya yang sempit gitu kan.
Cuma kalau di daerah-daerah nih, kabupaten-kabupatennya di daerah saya sih sekarang saya lihat.
Alhamdulillah, seperti kesepakatan awal program bersih-bersih BUMN ini.
Dan setelah dimasak sekitar sehari semalam dengan api kecil, begini nih kira-kira rasanya.
Baik, dan sebelumnya kami juga telah menghubungi tenaga ahli kantor staf kepresidenan, namun belum dapat bergabung dalam dialog sore ini.
Bagaimana kesulitannya merawat, kita ikuti.
Saya pun tak mau ketinggalan mencoba wahana ini.

Ya udah, tapi bilang gini, ya udah kalau kamu nggak mau ikut, kamu nggak boleh temenan sama aku.
Tetapi di device yang mereka miliki.
Ini kita mempunyai datanya seperti gas alam sudah naik 125,8%.
Gue nonton, udah pernah nonton youtube-nya apa ada si Denny FDJ itu gue salah satu yang udah pernah nonton.
Yohanes akan bermain di IBL.
Diajak untuk belajar kopi, ya saya mau.
Disumputin gitu. Blunder lah.
Nah, di masa pandemi ada yang nggak boleh ketinggalan nih.
Iya Bang, mau mastiin lagi nih Bang.
Jalur sepeda dulu aja yang ditilang.
Dan juga suhu udaranya lumayan panas di sini.
Tetapi secara hubungan sosial, hubungan kemasyarakatan,
Karena dia akan berhadapan dengan Satria Muda dan West Bandit.
Terus mungkin mental-mentalnya pada turun.
Karena itu kita semua harus mendukung langkah untuk menyehatkan APBN fiskal.
Taman Nasional, pelestarian juga dilakukan di lokasi-lokasi lain, salah satunya Tanjung Binerean.
Artinya ada kompleks-kompleks terdesak yang terjadi kepada
Senjata diimpor diam-diam, puluhan ribu orang dibunuh.
Di kafe yang dibangun di atas perbukitan batu kars.
Tahun saya pensiun 2003 dia udah IBL.
Namun, bisnis tidak selalu berjalan mulus.
Di mana kita sepakati BUMN ini adalah salah satu benteng ekonomi nasional.
Nutrisi yang harus digunakan.
Kayak ngelucu-ngelucu di bench gitu ya?
Melimpah seperti suwiran ayam,
Soalnya kan tuh Anton Waters mismatch tuh posisinya.
Lanjut pipihkan dulu dengan teknik ini.
Ya harus dengan tegas mengatakan bahwa di sekolah ini belum layak untuk dilakukan.
Cawapres nomor urut 2 Gibran Rakabuming Raka yang masih menjabat wali kota Solo mengaku siap untuk debat pada pemilihan presiden putaran kedua.
Kalau kita berbicara tentang kesulitan masuk.
Dalam asumsi sederhana soal stabilitas suara, itu secara statistik itu cukup sulit sekali terjadi perubahan yang sangat drastis.
Nah, tadi kita udah muter-muter di kawasan hutan hujan Grill and Kitchen.
Ini apakah kita proses dan kita
November nanti bakal ada ini apa namanya?
Temuan dalam proses persidangan di Dewan Pengawas. Apakah sebenarnya benar perbuatan memperdagangkan pengaruh?
Kepala Bidang Kajian Strategis Pertambangan Perhimpunan Ahli Pertambangan Indonesia Muhammad Toha.
Terus karena mungkin karena penyakit diabetes ini.
Upaya yang paling mendasar adalah
Kebetulan aku nggak pernah ngerasain.
Akhirnya nggak bisa masuk ke WU gitu.
Saya kira batas 7% itu masih relatif baik di tengah situasi begini.
Jadi 55 tuh masing-masing orang. Makanya gue nggak ikutin sebenarnya.
Di Sirekap itu mencapai 65,7.
Banyaklah itunya kendalanya.
Tapi kan gue takut ntar kadang-kadang orang yang dia nggak pernah medical check up.
Kalau ngelihat cara mainnya dia tuh dia aduh sangat stylish banget ya.
Dan ininya apa obat untuk si Penangkalnya Vaksinnya.
Menurut Ketua Umum PSSI Erick Thohir, Federasi Sepak Bola Dunia FIFA.
Ada yang bisa kerja di pertokoan.
Ada sekitar 1.200 ekor bebek petelur di dalam kandang ini.
Seperti Kemenko Marves, Kemenlu, Angkasa Pura I, Angkasa Pura II, dan pihak terkait lainnya.
Tapi kemudian itu akan menimbulkan kerumitan memang dari pihak Jasa Marga.
Meter sih ada rata-rata.
Cukup menarik untuk melihat kekah.
Jadi kalau mesinnya diperbaiki, teknologinya diperbagus.
Tapi ada juga lebih banyak kepada agenda. So.
Inilah respons warga yang menyaksikan perhitungan suara DPD Jawa Barat.
Coba yuk melipir ke kawasan Cipete, Jakarta Selatan.
Dengan sebagian besar usianya antara 1 sampai 5 tahun.
Coba kalau dia masih paling tinggi sih menurut gue.
Putra bungsu dari Pak Presiden.
Misalnya musuh kemudian mati atau terbunuh.
Nah, kalau kita perhatikan Amerika punya tujuan gitu ya untuk menurunkan harga minyak gitu ya.
Tentu media akan melakukan kritik, kemudian memberikan masukan masukan dari orang-orang yang punya pengalaman, ya kan.
Kalau gitu, saya mau langsung coba juga nih. Siapa tahu bisa ketularan suksesnya. Hahaha.
Kalau cepat hilang berarti kan proses recovery-nya lebih cepat.
Nah, itu juga kehilangan juga kan.
Israel menyebut proposal gencatan senjata tak memenuhi tuntutan mereka.
Karena saya mayoritas ya tani ternak dulu.
Karena kalau kita lihat mereka sedang mengisi pasokan mereka yang kosong gitu.
Belum termasuk berat penumpang dengan barang bawaannya.
Jalan-jalan saat malam di Kota Semarang, Jawa Tengah kali ini akan memberikan pengalaman berbeda.
Terkait pandangannya tentang prediksi otomotif di 2024.
Dia pun jadi brand ambassador Coco gitu loh.
Dibawa ke manakah kotak suaranya?
Saya jawab tidak, tentu tidak saja.
Pak Mahfud MD ditetapkan sebagai cawapres.
Terus mandi, terus baru sikat gigi.
Podcast CNN Indonesia yang kali ini mengundang Dr. Andi Kurniawan.
Tetapi belum memperoleh pemukiman baru.
Belum lama ini, Pura Mangkunegaran membangun taman yang indah, namanya Taman Pracima atau Pracima Twin.
Prohanders ini baru 3 bulanan lah, Bu.
Dan akhirnya setelah persetujuan, mereka juga minta kita bentuk organisasi Kun Bokator di Indonesia.
Bapaknya bikin PR aja.
Dalam riset yang dilakukan Nanyang Technology University,
Pernyataan Nurul Gufron bahwa ini adalah negara hukum dan itu hak melekat pada yang bersangkutan.
Maka istrinya lah yang orang pertama yang percaya.
Untuk bisa berkunjung ke Indonesia secara langsung.
Terapi kognitif dengan pendekatan konseling.
Jadi mereka pagi dikeluarkan ya.
Artinya model-model apa yang mau diluncurin sama produsen-produsen kan?
Iya, dari Pontianak itu dua orang rookie pindah dari 2 tahun.
Tidak membuat pria kelahiran Semarang 4 Mei 1948 ini menyerah.
Dulu waktu saya belum on public, saya belum menyampaikan ke masyarakat umum bahwa saya selain juga ngonten atau jadi YouTuber.
Kanseta Marindora, Miki Peresia, Surabaya.
Jadi kita emang pure bener-bener semua pakai rempah-rempah asli Indonesia.
Seorang pengusaha nasi bebek Madura. Selengkapnya di segmen Sari.

Aku dari pagi kan ke rumah Michael, tapi Michael bilang jam 10 berangkat. Oke, jam 10. Jam 10 berangkat sampai jam 8 malam baru selesai.
Kita kembali lagi menyapa teman-teman di episode ke-100.
Ya nggak akan nyampe tuh financial freedom-nya.
Sementara Biak Berdarah yang sudah 25 tahun.
Ada juga lompatan, putaran, dan tangkisan.
Semuanya lima-limanya dia bilang gitu, marah juga. Lucu banget sih. Malah menurut gua kalau
Di lab ini masih ada, itu masih jernih begitu.
Ini kalau dimasak pun, dikukus pun tidak bisa berubah warna.
Kemarin Fever kan ikut kejuaraan apa tuh? Yang CAWBL itu ya? Yang 2019 ya?
Karen sedang menjalani pensiun cacat.
Materialnya yang bisa ditemukan di sini.
Karena mungkin kesehariannya dia tidak mau minta maaf. Jadi ada ketika momen semua orang bisa saling memaafkan. Tidak peduli status sosialnya, apakah dia
Kalau tadi saya jelaskan sebelum ada uang mereka sudah digunakan sebagai alat tukar.
Seperti Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Dengan tujuan untuk memperkenalkan karakteristik lintasan sirkuit Mandalika kepada para pembalap.
Akhirnya ini konser Coldplay akan hadir di Jakarta nanti malam.
Beda ya sebenarnya draft di NBA sama di IBL.
Itu lebih dari kelas 1 kelas UMN anjing.
Iya. Ibarat misalnya kita sebutin siapa ya namanya, mungkin Abraham lah.
Siapa tahu jadi center timnas.
Tetapi bebatuan yang harus dipahat agar bisa mengalirkan air ke dalam bukit.
Kabupaten lainnya yang menarik dikunjungi di Sulawesi Selatan adalah Kabupaten Toraja.
Masih pembinaan loh. Belum yang gue ngomong mereka.
Di paling atas tuh Louvre loh. Dua kali 100 poin dia.
Akan menahan suku bunga mereka dalam jangka panjang tetap tinggi.
Jadi itu kami sudah lakukan koordinasi dengan Panglima Daerah untuk menjaga pilot ini seperti telur sampai hari ini.
Dibina dalam jangka panjang.
Untuk mencukupi kebutuhan dan ketersediaan oksigen medis secara nasional,
Ya udah 2, 3, eh sorry, 3, 4 tahun ke depan.
Secangkir es coklat ini hanya dibanderol Rp10.000.
Atau senyawa yang disebut juga senyawa kontaminan.
Kayak sekarang pemain kan banyak sosial media bisa ngerti lah.
Louvre yang satu pertandingan kemarin lah.
Dan Inggris berjanji untuk memfasilitasi pencapaian tujuan ini.
Oh iya benar. Benar, benar, benar.
Iya, kebetulan emang dari SD tuh emang suka dribble aja.
Terkait dengan flight number ke wilayah Makassar dan nantinya akan diteruskan ke Bali.
Jadi memang benar bahwa tentunya pemerintah perlu terus melakukan upaya-upaya untuk pengendalian inflasi ya.
Awalnya tuh malah gak main basket, Kak.
Kalau misalnya mau bikin kue atau camilan baru diapakan ini, Mama?
Tapi bukan investasi hardware.
Kemarin sudah 50 basis point itu front loading.
Lapor, siswa Ruli dari Ruli File CNN Indonesia.
Nah, mungkin tantangannya ini adalah lumpur yang kena air kemudian licin.
Artinya di foto itu kan sudah ditandatangani oleh saksi.
Jadi artinya menunggu sampai 7 hari setelah Lebaran.
Perdana Menteri Anthony Albanese menyampaikan permintaan maafnya.
Pantesan si Hengki Lakai ngambilnya apa kesehatan ya?
Sudah ada 21 SPBU yang memasang panel surya.
Yang disajikan dalam mangkok jumbo seberat 5 kg.
Terus kayak keseharian bareng jadi ya udah gitu.
Jadi ya udahlah ini masih aman aman. Gak yang ke.
Jadi kayaknya udah masuk NBA sih, udah bahas soal mental kayaknya.
Di kita ini soal keamanan nasional itu.
Masih ada Bram, masih ada Pras gitu. Tapi Derrick Michael.
Meski sumur resapan dibangun di atas trotoar, sudah disiapkan tali air sehingga air tetap dapat masuk.
Bahwa Bang Reza juga sempat berbincang dengan salah seorang terpidana.
Segala perbuatan dan kemungkinan.
Tidak lagi menjamin kita terhindar.
Tadi kan gue udah screenshot juga kan ngobrol sama Abraham gimana ya, Abraham ngomong katanya.
Mau ngajak anak saya ke sini gitu bisa gitu ya. Betul, betul. Oke. Keberadaan kontainer museum ini menarik.
Tolong dikasih lapangan yang mungkin indoor.
Di beberapa sekolah di Canberra ya.
Yang kena itu adalah kepercayaan diri, rasa aman, rasa rasa mampu mengontrol diri itu kena.
Buku Rimba Kara itu adalah salah satu buku produk hasil dari kemitraan kita dengan mahasiswa UGM.
Tapi sebenarnya beban ke tulangnya juga lebih rendah.
Itu sudah dapat kayak dapat uang miliaran rupiah ya.
Ini sekolah legend juga nih.
Karena desain anyaman yang menyelimuti seluruh fasad rumah.
Difungsikan sebagai Balai Kota Yogyakarta.
Tapi setelah saya ke sini melihat sekolahnya sudah mulai baru sekarang.
Dan mengirimkan data ke aplikasi.
Dibangun antara Pak Erlangga sebagai bagian Menko Perekonomian.
Wah, perbandingannya, perbedaannya lumayan jauh ya berarti.
Apa jurusan lo emang ada desainnya atau gimana?
Pilihan. Baik, terima kasih Pak Edmond.
Integrasi dengan layanan kesehatan.
Sebetulnya sih biasanya kalau kita main itu ke mall.
Kalau memang mengganggu lalu lintas significantly gitu loh, ganggu ya bolehlah ditindak gitu.
Peternakan. Di Cimory Dairyland ini, pengunjung bisa berinteraksi dengan sapi, domba, dan aneka
Kalau soal rugi mah udah bolak-balik ya Mas ya.
Pertandingan yang lumayan bagus juga.
Iya dulu, cuma pas angkatan saya, nah orang-orang mulai lihat tuh, banyak yang mulai ini, setiap basket mulai berkembang, berkembang, berkembang, udah.
Melihat lawan-lawan sangat tidak mudah gitu.
Dan teman-teman Tebas yang dengerin nih. Hmm.
Kalau memang belum memungkinkan, itu juga kita harus selesaikan. Dan yang
Sebenarnya cukup simpel tapi ya mungkin gara-gara wabahnya berapa tahun sekali.
Karena main basket itu kan nggak tentang melulu tentang poin kan.
Ketimbang menggunakan LPG misalkan, atau menggunakan penanak nasi yang memakan lebih banyak.
Benar, Putri lebih punya potensi dapat emas.
Kemudian ayam didiamkan satu malam.
Ya, saya itu pengen buru-buru ke sekolah.
Kalau sekarang kan PRP segala macam ke sininya nggak ada hak relokasi di situ.
Sampai anak setiap hari aja nih.
Sebab ia harus menggali sangat dalam.
Oleh para pemain, apa namanya, para penonton Malaysia.
Karena tidak dipungkiri ya Mas ya.
Seseorang yang mengalami gejala cacar monyet disarankan agar memaksimalkan waktu istirahat.
Kita bisa mendapatkan telur di lubang yang ini.
Kayak sekolah jurnalistik begitu.
Maksudnya buat bulking badan aja.
Gak berjabat tangan. Dan ini nih, ini. Mandi.
Mewakilin NBA Asia Pasifik dia berangkat.
Kalau sekarang tuh udah berkembang lagi atau memang itu yang harus dilakukan ketika pertama kali cedera?
Biasa gitu kan di liga wanita, terus di Asian Games dia pernah gitu. Nah, Karen walaupun kecoret.
Terus aku tanya dong, kok lapangannya boleh dipakai nggak?
Menurut gua kalau pick Lamelo first pick agak tricky sih menurut gua.
Lu kan juara Liga Mahasiswa nih.
Karena sekarang ini tinggal menunggu pengesahan di DPR saja dan tampaknya pemerintah dan
Dengan bisa kontrak main. Orang lihat.
Lembaga penyelenggara quick count itu kan punya data.
Misalnya sekarang kita persiapkan bikin konferensi pers lengkap tentang syarat-syarat mudik.
Kayak model-model kemarin sempet bermain bareng tuh kayak Abraham, Hadianus sama Prastawa tuh sempet main bareng tuh bertiga tuh.
Seperti apa prosesnya nanti kita lihat ya sama-sama ya.
Kepada mereka yang dipersepsikan akan kalah.
Dan competition-nya juga karena anak IBL nggak mau kalah sama anak SMA.
Ya harapannya sendiri buat tim sendiri apa sih kok ke depannya?
Iya, ternyata ada juga yang suka ya Chen ya.
Salah satu tim dari IBL.
Lalu kemudian haknya diabaikan, ditahan ijazahnya, surat keterangan lulusnya ditahan dan seterusnya.
Ya, kali ini kita berada di dataran tinggi Prigen, Pasuruan. Waktu tempuh dari Surabaya
Tapi lu terakhir tuh 3x3 kapan berarti?
Karena Derek salah satu pemain yang juga diharapkan juga oleh teman-teman juga pastinya.
Atau beras, pensil, dan lain-lain juga aku bisa dapat dari sini sih.
Ini yang disebut calon MVP gitu gitu ya.
Termasuk soal pertahanan dan keamanan.
Tapi pasti antisipasi harus disiapkan.
Gue pengen sini, gue pengen sini. Hanya orang yang Benar.
Sebenarnya menarik banget untuk diomongin ya.
Kalau dilihat dari track recordnya kan kita juga masih banyak.
Disabilitas di Carva, tim di Carva itu adalah disabilitas.
Dalam upaya penyelamatan hewan langka ini.
Sebenarnya kita refleksikan 10 tahun terakhir, sebenarnya study tour sudah tidak relevan lagi ya.
Dan dari 33 ini kemudian semuanya sudah monetisasi.
Untuk trainernya lagi seperti itu sih.
Ternyata campuran kuning telur perlahan mengembang seperti krim terlebih dituang teh panas.
Terakhir dia 3 on 3 bukan? 3 on 3 bukan dia? Oh, ya SEA Games 3.
Kiprah Peter Gontha pun telah malang melintang.
Jadi dia nggak penting dia lagi kondisinya gimana.
Tapi apakah sudah ada banyak begitu di Indonesia?
Ternyata dari 48 dana pensiun yang dikelola oleh BUMN, itu 70% sakit.
Tampak warga berupaya mengumpulkan ikan di dermaga Pulau Onrust.
Bulu tangkis kalau sudah dipertandingkan di Olimpiade kan.
Sehari-hari mereka menggelar lapak hingga tengah malam.
Karena acara halal bihalalnya bukan pada hari tanggal Idul Fitrinya, iya.
Sedangkan lantai kedua memiliki konsep rumah Eropa dengan lukisan kursi besar, anjing, perapian, jendela, bahkan mesin penjual minuman.
Ada alternatif bagi Anda yang tak ingin mengeluarkan banyak biaya ojek.
Itulah salah satu alasan banyaknya kendaraan yang ingin melewati penyekatan.
Gue menarik banget sih gue ngeliat roster 55 ini walaupun masih seleksi ya.
Pun juga harus ada suatu kegiatan yang terus menerus sehingga banyak orang juga yang bisa.
Karena kami percaya jangan sampai tentara Indonesia bunuh baru tolak ke kami.
Bebas kalau misalkan setuju di apa, kalau nggak setuju, misalkan punya dua jawaban juga nggak apa-apa.
Dan sniffing cup atau cangkir untuk menghirup aroma.
Jadi kita bisa menyampaikan apa pun menggunakan musik sebenarnya.
Ya, meskipun saya pas acaranya saya nggak hadir.
Soalnya dia kan bisa bawa Memphis jauh itu ya kemarin.
Ini kan nanti akan menimbulkan kebingungan atau kepanikan.
Satuan HJE-nya tetap menggunakan gram mililiter cartridge.
Perbedaan dengan real count itu hanya 0,5.
Dan juga pengendalian inflasi pangan khususnya.
Artinya mereka mungkin menurut mereka kita juga bisa lah begitu ya.
Tukang-tukang kan suka ada yang masih kerasnya, dicampur mungkin dengan kelapa tua yang ada.
Dan yang kedua adalah nilai tukar kita tidak terlalu terdepresiasi lebih dalam.
Siswa 90% itu seperti apa yang disampaikan tadi.
Kejadian ini sudah sering terjadi namun belum terlihat adanya tindakan konkret dari pemerintah.
Ya, tadi si Vincent kayaknya si Alec atau si Reja udah sempet singgung juga sih. Si Govin sih kemarin masuk-masuk sih ngeliat.
Ya akhirnya kita pilih bahasa lain gitu ya.
Jadi kami bisa mendeteksi mana nih regulasi yang oh ternyata ini sudah ada di regulasi yang mana.
Spray ukuran besar, sedang, semuanya bisa dikerjakan mesin.
Terus turun lagi setengah jam lagi itu udah.
Kenaikan harga dikeluhkan sejumlah pedagang lantaran omset mereka berkurang sampai
Etnik karena memang saya punya kecintaan tersendiri tentang budaya sebetulnya.
Ini saya didampingi oleh Pak Tatang ya Pak ya.
Dengan momen kayak gini yang bertubi-tubi dan kita semua apa dunia ini ngalamin apa pandemi COVID-19 ini,
Kalau mau coba nanti di sini ada itu nasi ada tipis, and then lihat.
Mereka nggak bisa manfaatin Indra Muhammad terus.
Karena kan ini kan individual.
Jadi tentang perputaran pemain guard itu.
Bagi pengeluaran THR kita sesuai prioritas-prioritas yang saya sarankan berikut ini.
Karena penasaran, saya langsung pesan mie kari untuk porsi 4 orang.
Dan betul kan masih Hamin 9, Hamin 8 aja sudah berapa ratus ribu kendaraan keluar dari Jakarta ke daerah.
Paella bisa menjadi variasi menu nasi jika Anda ingin mencoba sendiri di rumah.
Pertama, sekarang data pemilu kita itu terbuka.
Saya mau izin dulu karena saya nggak ngerti mata kuliah ini.
Ini versi modernnya lah ya, Pak ya.
Masih itu dah akhirnya infeksi.
Biasanya kami datangin ini aja, Mas, kita.
Saya melihat betul-betul pure secara perspektif hubungan internasional. Nah,
Dari hasil quick count lembaga survei dengan real count KPU, terutama soal hasil pemilu legislatif perolehan suara sejumlah partai.
Bahkan saat menggembalakan ternak di sawah.
Ya kayak berasa kayak makan es krim.
Karena sepanjang hari ini komunikasi telah dilakukan baik dengan pihak kedutaan dan pihak-pihak lainnya.
Jadi PKS itu ada selisih 0,8 dari hitung cepat.
Nah, waktu itu gue ikut gathering sama dia, ternyata si Jen juga waktu itu diajak juga.
Kawasan metropolitan Rebana adalah kawasan industri dan perkotaan baru.
Pemandangan ini dapat dinikmati 360 derajat sejauh mata memandang.
Ya, kalau gue sebutin juga kayak kagak tahu lu, Cen.
Setelah itu blender semuanya dan dinginkan.
Jadi dia pas banget lagi nembaknya masuk gitu, walaupun open shot cuman cun banget.
Yang mainnya bakal best of three ya di Mahaka.
Tapi ini pure semua faktor global yang terjadi gitu ya.
Jadi memang kita harus menunggu nih sampai ada semacam apa ya istilahnya itu semacam kajian terkait dengan vaksin untuk anak.
Permintaan ini kemudian memancing emosi Rizky Billar dan melakukan kekerasan fisik.
Nah, akses ini kita butuh 5 jam dari Manado.
Saya memang melihat ada dalam tanda kutip ya.
Jadi dampak lanjut dari gempa selain tsunami, baik secara akibat longsor laut ataupun akibat gempa itu sendiri.
Mungkin bisa dielaborasi atau dijelaskan lebih lanjut terkait hal ini, Bu.
Banyak orang itu terlalu menghargai waktunya terlalu mahal. Padahal mereka nggak punya penghasilan.
Kalau lewat mungkin politik nanti akhirnya bisa membantu olahraga bisa lebih baik.
Tapi nggak pada orang tahu gue lagi deket sama si Jen tuh nggak ada yang tahu sebetulnya.
Orang akhirnya dilepas begitu ya setelah dilarang mudik selama 2 tahun.
Di 16 tahun terakhir ya pada Kamis pekan lalu waktu Amerika yang.
Termasuk kakaknya Mas Edi Hartono nolak ya?
Jadi menurut saya selama menjadi bagian dari pemerintah.
Pas saya lihat, oh ternyata mereka tinggi-tinggi tapi kurang.
Memang sebagaimana sudah disampaikan oleh otoritas tempat, hingga saat ini ada empat.
Itu perbedaannya hanya 0,8 ya.
Jadi dia nanti akan muter-muter.
Mereka masih butuh nih model-model Nuke yang bisa drive cepet.
Saya memastikan bahwa dia mengalami penurunan secara fisik.
Potong besi baja menjadi ukuran 5 x 15.
Two way player terbaik saat ini gitu di.
Secara mental kayak naik roller coaster deh gitu.
Secara squad emang mereka dalam banget.
Kemarin sampai sekarang masih cukup silent juga gitu.
Menjadi pemadam kebakaran harus siap mempertaruhkan nyawa saat menyelamatkan orang lain.
Saya kira memang salah satu jalannya adalah ngambil floating tetapi mengumpulkan untuk down payment atau DP yang jauh lebih besar begitu.
Tetapi di satu sisi para investor pasti melihat peluang-peluang mana saja yang pasti menguntungkan mereka tanpa memikirkan apakah investasi mereka akan membuka lapangan pekerjaan cukup besar.
Jadi sebuah kebanggaan bagi putra daerah seperti Ayub.
Aset ya, ini tubuh gue aset. Kalau gue ada.
Di media sosial atau di platform mereka.
Tadi yang sebelum Covid nggak pernah olahraga ya dari 10 menit dulu, ringan dulu, pelan dulu, jogging dulu, baru lari gitu.
Kan melihat beberapa hal mungkin yang bisa dibilang.
Vaksin itu adalah complement effort.
Karena kita sama tapi motifnya beda.
Ya, karena ada unsur pengendali yang lain.
Ya, kalau boleh dibilang itu mungkin lebih ke apa ya?
Jadi secara umum pemilu itu selalu bagus bagi pasar.
Katanya sih sumsumnya itu bagus buat persendian yang kurang kalsium.
Decision making persekian detik.
Tujuannya kita pertemanan ya, silaturahmi.
14 jam itu. Itu nggak sama.
Kayak modelan Franklin, modelan Erga.
Mantap, gurih, ada rasa asap-asapnya dan sedikit kering. Sempurna kalau ditambah sambal.
Mempertahankan keaslian teh talua pinang muda di kedai makanannya.
Kalau pakai angka yang paling moderat, misalnya Bank Indonesia itu masih 4,5 juta.
Menurut Rosi Indiarto, dosen Fakultas Teknologi Industri Pertanian Universitas Padjadjaran,
Mulai dari awal dalam segmen Sehari Menjadi Petugas Housekeeping Hotel.
Rupanya yang dia nggak sadar adalah.
Jadi terang selama 24 jam.
Tetap kawal, Win. Sampai durasinya nambah, Win.
Baik-baik saja, tetapi untuk yang terkait dengan impor, bahan baku, ya nilai tukar dan sebagainya.
Karena itu prioritasnya adalah kepada basic need, kebutuhan dasar.
Wow, ternyata Miring gini. Miring teh.
Ternama di Amerika ya. Kali ini kita bahasnya nggak berdua aja tentunya.
Join ke dalam investasi tertentu.
Perwakilan pejuang P3 ini menetapkan dua target untuk pemilu 2024.
Kita bisa lihat dari komposisi partai politik yang ada sekarang di parlemennya Israel.
Jadi ngomongin heart rate tuh penting banget sih gitu.
Lu doang, Bo, yang tahu nama panjang gue, Bo.
Untuk menuju wahana perosotan, kita harus naik ke lantai 2. Ternyata sebelum meluncur ke kolam bola yang lebih besar di bawah, ada kolam bola mini juga loh di atas.
Goreng itu kan kayak cuman terlalu amis ya menurut saya. Kalau bebek Madura kan ada bumbu-bumbu yang rempah.
Dan saat ini, bulan ini sudah mulai terjadi penurunan harga.
Dan bersiap untuk hal-hal terburuk.
Jadi kalau ada kita bertemu dengan seorang, kebetulan dia butuh, kemudian kita berbicara, kemudian impresi kita yang kita berikan kepada dia benar.
Jalur pejalan kaki mencapai lebih dari 800 meter.
Kaki palsu bagi orang yang teramputasi.
Itu ngerem karena udah di dunk terus di pump ke atas gitu, kayak ditarik lagi.
Betul sekali, baru saja kami tiba di kawasan Pandeglang, Kabupaten Bandung.
Tapi yang paling, benar-benar yang paling banyak, paling sering, paling didengar.
Kalau gue dari awal pun emang gak setuju Prosper, soalnya gue liat gaya mainnya.
Sehingga tidak terjadi inflasi yang berlebihan dan juga pendapatan ini tetap bisa diatur sedemikian.
Kemudian ada founder Sirus Network Hasan Nasbi, dan kita menunggu bergabungnya Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno.
Dan teman-teman jadi bisa lebih fokus untuk menyelesaikan problem yang lain.
Secara caps mungkin lebih banyak.
Susunya. Kita juga diajarkan mengenai aneka jenis sapi, termasuk dengan suaranya yang berbeda setiap.
Sebagai objek fotografi untuk diabadikan.
Dijadwalkan Pak Pratikno diterima oleh Pak Jokowi gitu loh.
Seperti Bapak Philip sudah meninggal.
Saya masih ditemani petugas damkar senior di kantor Damkar Jakarta Pusat.
Ada yang akhirnya kemudian diulang lagi pembahasannya, ya kan.
Soalnya gimana ya? Terlalu hype gak sih dia menurut lu pada?
Tim 15. Tapi kalau mau beli satuan juga bisa, Bo. Kemarin
Ya, tugasnya ya yang penting dirawat, air bisa lancar.
Menunjukkan ekonomi Amerika ini sangat kuat gitu.
Berbagai macam tadi bahwa.
Komunitas Mantau Keka yang berdiri sejak 2020 ini mengaku belum memiliki tempat konservasi untuk penyelamatan keka.
Para mama sudah dibekali pelatihan free diving dasar oleh tim free diving AIDA.
Di mana perayaan Imlek itu menjadi hari raya utama.
Saya kan ini kroninya Bambang Triatmojo. Bambang Triatmojo putranya Soeharto.
Jadi dia mau jatuhin malah kebalik.
Ku Jatigede ayeuna puguh nyatana.
Janadi dan Tono sudah mulai melaut sejak tahun 90-an.
Gue yang pertama Yuda, Yuda, Yuda. Karena.
Di mana PPKM di Jawa Bali diperpanjang mulai 18 April hingga 8 Mei 2021.
Dan syarat vaksin pertama yang terupdate di aplikasi Peduli Lindungi gitu.
Pengawas sektor juga menurunkannya.
Pada para WNI untuk tetap waspada.
Jadi strategi itu lupa semua.
Itu kami sudah sampaikan siap bebaskan pilot.
Jadi gue tuh kadang-kadang plin plan gitu ya.
Jadi udah tahu tuh kalau misalnya keraton udah pernah ngunjungin.
Bukan yang lain. Soalnya kalau yang lain kalau gue lihat emang secara size kemarin itu kita agak kalah sedikit sih menurut gue.
Kapasitas guardnya udah di atas rata-rata liga lah ya.
Untung dia WA dulu, "Dok, saya mau interview tentang si ini yang pola makannya seperti ini." Waduh gitu.
Tren langsung gitu atau mungkin lagi nyobain ini tren busana yang baru gitu, yang kekinian gitu.
Basket in the future bisa jadi industri yang profitable buat atlet, buat fans, buat pemilik-pemilik klub di Indonesia.
Ada yang bulat, ada yang lonjong, ada yang ya kan ada segitiga.
Iya kan? Tapi pada saat 2 tahun kemudian, mereka itulah
maksudnya masalah prestasi harusnya di umur enam belas delapan belas
Tapi ada kabar-kabar nggak sih maksudnya dia.
Kalau emang baru nggak main 1 tahun.
Meski telah kondang sebagai daerah penghasil ikan hias terbesar di Jawa Barat,
Namun Sutcliffe mengatakan kelayakan komersial dari alternatif yang lebih aman masih menjadi tantangan.
Ah, ya udahlah mending kita berproduktif apa gitu kan.
Tetapi dari berbagai artikel dan juga
Main di sini dulu ah, sandpool atau kolam pasir. Kolam seluas sekitar 20 meter persegi ini berisi pasir.
Terus sama dapet silver juga.
Yang mengantarkan pemenangnya mengikuti kompetisi internasional.
Tak hanya pernah ditolak dan diusir, pabrik kue keranjang miliknya sempat terbakar.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Di mata Peter, keharmonisan keluarga merupakan hal utama.
Nah, ini kita coba, harapannya adalah bagaimana Kekah ini memberikan nilai tambah ya, nilai.
Tapi kan lu berarti dulu pas SMP, kan lu SMP bareng juga kan sama Jen kan?
Ketemu. Karena walaupun rumah kita berdekatan, kita jarang sekali ketemu sebenarnya. So ya, kalau
Walaupun sudah ada jalan tol Jakarta-Bandung, kereta Argo Parahyangan tetap menjadi primadona.
Ya. Kalau tidak makan sagu kenapa? Mana suka sagu deng nasi?
Sahabat, sebagai keluarga, orang dari tetangga kami dari Selandia Baru.
Lu tinggal jawab setuju nggak setuju sama kasih alasannya kenapa.
Tempat makan yang sudah berjualan sejak tahun 70-an ini sekarang dijalankan oleh generasi kedua.
Nah, ini catatan-catatan mudik tahun ini ada beberapa kita lihat.
Menurut gue ya seperti yang kita udah bilang tadi sih.
Pengunjung bisa menikmati semilir angin sambil bermain main dengan kincir angin.
Sangat mudah dimengerti.
Enggak, lu ngapain ya kayak Lakers gitu ngambil pemain yang superstar.
Iya, pantesan dia dulu main di kampus baju Filipina terus yang warna biru.
Ini yang bikin siapa, Bapak yang kena.
Yang perlu kita pahami terlebih dahulu adalah bahwa memang pemerintah telah mengumumkan ya rencana kenaikan gaji ASN ya.
Lihat si cowok ini tuh sebenarnya.
Terdapat cabai rawit merah melimpah.
Itu tadi bincang-bincang kita bersama dengan Pak Pratikno Mensesneg dan juga Menteri PUPR Pak Basuki Hadimuljono.
Ia mengatakan kepada program ABC Insider pada hari Minggu.
Makanan cemilan ini sudah ada sejak era kerajaan di Indonesia.
Lu mau desain ada Michael Jordannya di situ atau gimana?
Nah, pertanyaan yang tadi tentang apa ya? Tentang.
Sekarang nggak ada match satu minggu ini lah.
Kan nggak mungkin juga kan si OKC bakal ngambil sama pemainnya terus buat main di OKC kan.
Jadi pembangunan ini tahun 2005.
Mengolah minimal 2 sampai 3 kuintal singkong menjadi oyek.
Pelanggan bisa memilih bagian sayap, paha, atau dada.
Nah, kalau kemudian kita lihat lagi bahwa yang namanya DeFi ini tidak bisa dikontrol secara terpisah.
Wah, udah ada yang ngantuk nih.
Supaya chemistry-nya lebih terbangun gitu kan.
Our care economy are central to this.
Langkah-langkah yang menyasar komunitas pribumi juga mendapat pujian.
Mantap, Mas. Nah, masuk dong ke restoran.
Berarti lu nyari buat timnas senior.
Jadi masyarakat bisa memanfaatkan booster.
Bawah, tapi tunggu saja dan nantikan.
Mulai dari kapan tuh? Udah mulai gaji-gaji orang?
Orang mengatakan Java Jazz ini jazz atau tidak.
Santan berwarna putih bersih.
Sementara itu, pihak Pura Mangkunegara memastikan.
Udah berapa ya? 5-6 bulan yang lalu.
Dan selama masa itu Inggris melindungi kelompok-kelompok Yahudi.
Kalau lu yang dipanggil kayak gitu tuh ya.
Nah, tapi ya gimana ya? Banyak.
Super team itu bisa works ya.
Masa ke Bali gitu kan.
Untuk tetap menjaga kesehatan hewan-hewan kurban yang dijualnya.
Setelah menyaksikan terbitnya matahari di Tanah Rara ini.
Zamannya Pak Habibie saya dekat, zamannya Gus Dur saya dekat, zamannya Ibu Mega saya nggak ada masalah.
Tapi apa saja sih resiko yang mungkin harus kita pertimbangkan nih sebelum mengambil keputusan untuk pensiun dini?
Mas Kurnia, kalau melihat laporan ke Barreskrim Polri dari Gufron ini merujuk kepada pasal 421 KUHP dan juga 310 KUHP, Anda melihat dua pasal ini apakah bisa dilaporkan atau tidak?
Tyree Robinson lah, Joshua Davenport gitu. Tapi ya muncul nama lu di situ kan jadi pemain ketiga yang sumbangsi poinnya cukup banyak gitu.
Sekarang kita akan tarik berbicara mengenai menteri.
Periodik pada hari Sabtu atau Minggu bisa dikunjungi. Jadi bisa bebas ya kita kalau misalnya saya gitu.
Panca malah melanjutkan aksi kekerasannya.
Jangan nyinyir. Jangan nyinyir aja lupa.
Jauh berbeda. Hanya mungkin.
Egianus Kogoya dan pasukannya.
Yang notabene mengandalkan daya ingat manusia, maka justru ini rentan bagi terganggunya proses pencarian fakta.
Saya kira Presiden perlu bertemu dengan Dewan Pers.
Namun tahun 80-an, penduduk desa mulai beralih menanam pohon rambutan.
Saya mau kasih waktu untuk Mas Arya menjawab ini.
Gue beneran gak bisa bawa main 2K, sumpah.
Virus FMD merupakan virus yang memiliki masa inkubasi.
Untuk belajar bahasa Indonesia.
Berarti pukul rata ya, best of five ya. Mhm.
Terus respon keluarga gimana, Le? Lu kan posisinya kan di basket kan awalnya emang gak disetujuin sama keluarga kan?
Habis itu kita tinggal latihan penguatan, terus kemudian dia bisa berlari lagi gitu.
Sejauh ini ya penampilannya ya unstoppable lah ya.
Beberapa dari Anda pasti sudah kepengen nih buat mudik lebaran di tahun ini.

Soalnya kalau si Valencia buat kegantiin Lea kalau capek aja kalau nggak salah.
Kalau kita lihat Montrezl Harrell ya, walaupun kita nggak tahu pembicaraan.
Biasanya cewek sih yang apa?
Nggak ada yang dalam tempo dan sudah fatal.
Karena kita lihat nih Hardianus udah sedikit-sedikit gak dapet menit.
Bripka Madi berharap konfrontasi ini bisa membuat kasus tersebut menjadi terang benderang sehingga sisa tanah milik orang tuanya bisa kembali.
Dan juga Menteri PUPR Pak Basuki.
Sebenarnya kan dari awal season waktu dia.
Dan kita berikan solusi permasalahan rakyat.
Untuk pengendalian inflasi secara umum.
Setidak-tidaknya dalam hubungan cross border.
Iya. Yang ini bukan orang Papua aslinya, yang di Merauke. Namanya suku mereka tuh namanya Marin. Nah, itu tinggi mereka.
Gila, sedih banget tuh.
Itu kan berarti turnout-nya tinggi sekali dong. Betul, betul.
Sagu menjadi sumber karbohidrat utama bagi orang Papua.
Kurang, cuma lebih enak aja pemandangannya, lebih nggak bosen gitu.
Tekstur daging udang segar ini akan terasa padat.
Namun kesiapannya tidak sebanyak itu.
FSDI ketika melakukan pantauan langsung ke beberapa SMK di wilayah Jabodetabek.
Mereka cukup waspada karena di Marseille terjadi kasus yang
Tahu. Nah, berarti apakah perlu kita
Kemarin pas lagi si Daniel.
Terus kemudian kalau cedera jangan dipaksain gitu loh.
Apa ya yang menurut gue.
Setelah 15 menit, waktunya kerang ditiriskan.
Ketika bahas tentang efikasinya.
Kalau di 2014 misalnya kita bicara mengenai IHSG naik 1,87%.
Tadi rekan kami sudah menginformasikan perkembangan terakhir status.
Ya itu udah sebuah inovasi ya untuk.
Tergantung kebutuhannya Coach Rajko gitu ya.
Karena dengan menggunakan jaket, dengan jaket parasut atau mungkin plastik yang berwarna hitam yang menyerap panas.
Permainan ini dapat memacu adrenalin, tapi jangan khawatir.
Oki Wira udah berapa lama ini sih? Nggak ini. Nggak main.
Emang itu keputusan dari dianya sendiri.
Ibaratnya kalau musisi kan ngatur.
Pertama kali kita sparring sama Trinitas tuh ya.
Tim Semarang Angker meminta kami membentuk formasi berjarak dan hening tanpa cahaya satupun.
Terima kasih Mas Ibun sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terkait dengan ajakan memilih.
Jadi bukan untuk kepentingan membentuk two state ya.
Bisa 2 game, 3 game gitu nonton walaupun.
Saya kirim ke dia baru kasih. Asik.
Keterampilan menjahit, tata rias, nah, seperti itu.

Sebagai salah satu negara penghasil pisang terbanyak di dunia.
Jadi bukan mau ngebully sebenarnya. Tapi.
Tahun 2023 kondisi lapangan berangsur sudah pulih, walaupun tentu belum sepenuhnya.
Untuk berkomunikasi dengan kelompok-kelompok sipil bersenjata.
Jadi mereka nyaman dan bisa mengikuti aturan begitu, Renhat.
Perubahan itu semua yang masih tercatat tetap berlaku.
Ketimbang mengambil kerang yang menempel pada batang batang bambu.

Kan selama ini quick count nggak pernah salah.
PT Chandra Asri Indonesia.
Jadi makanya ada yang dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam ruangan.
Meminta PSE untuk melakukan pengawasan.
Saatnya kita untuk mencicipi bagaimana rasanya hidangan yang sudah ada di depan mata saya.
Kalau sudah begitu banyak generasi generasi muda, terutama yang di pedesaan.
Jadi kalau kita lihat dari data historis, suhu rata-rata maksimum harian di Indonesia itu terkadang sekitar 35 sampai 37 ya derajat Celcius rata-ratanya ya.
Itu kan teksturnya keras gitu ya.
Kanzata Marindora, Andreas Wijaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Hampir 11 bulan Golkar menjalin komunikasi dengan Partai Gerindra.
Pembangunan infrastruktur di kawasan Sumedang tidak dipungkiri memiliki potensi besar.
Sementara jumlah guru dengan jumlah siswa kurang lebih itu hampir 50 juta.
Terpercaya, bertanggung jawab, berkomitmen, akuntabilitas, jujur, dan disiplin menjadi kunci keberhasilan yang terus berkesinambungan.
Tempat pertama saya adalah kedai mie cap 1000 tahun yang berada di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Dari usaha budidaya anggur ini, Sulin Mujiarto bisa meraup cuan hingga 7 juta rupiah per bulan.
Pria yang akrab dipanggil Pak Bekti ini sudah memiliki kecintaan terhadap dunia kuliner dan memasak sejak 20 tahun.
Ateneo sama tim profesionalnya itu Talk and Text.
Memang perlu untuk mengenal lebih dekat alam tersebut.
Aduh, gue masih belum mantau-mantau nih, Bo.
Ngapain ke Brooklyn udah full itu anjing.
Gitu. Jadi jelas. Karena kemarin ada isu ketika peraturan soal penerbangan itu.
Them. It just becomes a never-ending cycle.
Karena melarang kampanye LGBT pada Piala Dunia 2022 di Qatar.
Yang pertama terkait dengan politik luar negeri kita.
Tapi kalau rentangnya masih di bawah 1% menurut saya.
Agar mudik tahun ini tidak terjadi kemacetan parah seperti yang dikhawatirkan oleh Presiden Jokowi.
Namun ada potensi keindahan alam lainnya yang tersimpan di sini, yaitu satwa kekah.
Mulai 9 Maret kemarin, pelanggan kereta api jarak jauh.
Kami persilakan Bapak untuk menuju ke podium.
Iya. Selama 3 jam itu udah kering.
Exit poll itu kenapa risikonya lebih rendah?
Karena masyarakat ini banyak yang termakan dengan iming-iming yang investasi dengan return yang sangat besar begitu.
Jadi saya penasaran untuk mencobanya.
Ngambil sepatu di Hoops Point kan.
Yuk naik lagi yuk. Sini sini. Oke.
Namun cukup disayangkan, kopi tradisional ini cenderung kurang diminati anak muda.
Nggak sama 2 tahun sih.
Meskipun ada banyak faktor yang menyebabkan maraknya praktik korupsi.
Tetapi mereka hanya harap kepada Jakarta.
Aset besar loh ibaratnya kalau dalam satu perusahaan gitu loh.
Bagaimana caranya produksinya yang bagus.
Dalam satu waktu yang bersamaan.
Jeruk nipis semakin melengkapi kekayaan di setiap suapan. Untuk pilihan penyajian.
Menjadi instalasi karya seni yang begitu indah.
Maka dia kan harus menembus kemacetan di jalur luar.
Seolah nyempil di antara ruko-ruko, ternyata banyak pepohonan rindang di sini.
Nah, suara lu tadi agak mendem ya.
Pembeli pun senang bisa mendapat penjelasan dari para SPG yang komunikatif.
Enak juga katanya, gue main cuma 2 bulan dibayarin segede ini kata dia.
Kalau boros menggunakannya di awal, bisa-bisa megap-megap nih.
Sekali mendayung, dua tiga pulau terlampaui.
Kita bisa menemukan motif anyaman ini di mana saja?
Banyak sekali ikan-ikan butterfly fish yang main-main di situ.
Perjanjian Oslo ini kan lahir sejak Perang Dingin selesai ya.
Dan kegiatan penurapan terhadap bantaran kali dan sungai.
Kalau lihat historinya cedera bolak balik.
Ternyata dalam sumber daya manusia atau sebagai profesional, kalau kita nggak relevan, kemudian kita terdisrupt.
Menggunakan ojek saat berwisata di Sawarna.
Dan kini Peter Gontha menjadi seseorang yang memiliki nama besar di Indonesia.
Pengalaman dokter nih ya, berdasarkan.
Di bulan 4, di bulan 3 stop.
Bila tidak, tidak bisa exit di pintu ini.
Ini dia kebanggaan Indonesia, anak PPOP, Derrick Michael.
Jadi kayak model Tintin, di Tintin cerita-cerita Tintin tuh ada tuh sempat ketemu.
Tetapi coba bayangkan saat itu ya.
Jadi nah kaitannya dengan yang tadi Rifana tanyakan, itu di depan kamera saja.
Ya, ada sekitar 200 juta USD ya.
Mobil saya berhenti di pinggir jalan tak jauh dari lokasi kebakaran yang terjadi Kamis 18 April lalu.
Karena belum tahu gitu si hasilnya.
Jadi gue lagi bikin tas juga kan sekarang.
Jadi sistem keuangan yang sifatnya centralized.
Dapat membuka 4 juta lapangan pekerjaan baru di tahun 2030 mendatang.
Ke depannya nih, Pro Handles mau dibawa ke mana sih sebenarnya?
Kalau misalnya pemirsa kita bisa melihat belakang juga.
Khususnya karena adanya faktor-faktor seperti faktor produksi.
Laporan kelaparan Food Bank Australia.
Dapat kami sampaikan di sini.
Ternyata sang penjual sudah 15 tahun loh.
Ya tapi gini, kalau kita bicara atlet, kita bicara active person, ototnya harus dilatih.
Dibikin itu apa namanya apa ya?
Selain itu, layanan jasa derek disediakan tanpa biaya alias gratis.
Saya lihat Presiden sudah mempersiapkan dengan cukup baik ya, sudah rapat koordinasinya juga terus dilakukan.
Sedikit dikasih pencerahan karena walaupun.
Tahap selanjutnya tinggal proses memasak.
Jadi saya di sini bikin ide sendiri pakai kuah.
Misalnya di sebagian di wilayah Jabodetabek, sebagian juga di Selat Sunda. Demikian.
Dulu, tapi nggak tahu sih sekarang.
Bagaimana kelompok Hamas membebaskan dua sandera Amerika Serikat dari Gaza.
Akibat perang ini harga komoditas terutama pangan dan juga energi melonjak tajam dengan cepat.
Rafah ya, saya khawatir sekali jujur kalau sampai Rafah juga dihabisi oleh Netanyahu begitu.
Para pria, seperti yang dilakukan Mama Ripka.
Sebenarnya atas kertas sebenarnya kita harusnya bisa menang gitu.
Khawatir, takut, dan marah bercampur menjadi satu.
Bagi organisasi yang tidak memaksimalkan, ya dia nanti akan tidak bisa bersaing.
At me because I loved my arms. I thought, this is me. I like my little arms. And
Nah, harapan kami tentunya tahun ini semua pengguna jasa 100% sudah memiliki tiket.
Terima kasih sudah menjelaskan Secara. Makasih undangannya.
Sebetulnya itu salah satu goal gue. Ini mungkin Rocky juga bisa validasi ya.
Mbak Prita yang memang tadi sudah menerima.
Karena kita menggunakan misalnya kurikulum merdeka dan seterusnya.
Sebelum kita ke pertanyaan-pertanyaan yang
Kalau di dalam ruangan yang sinar mataharinya agak kurang, itu ada.
Apalagi di kantong suara tempat lain.
Sebetulnya tidak susah, hanya buku pink itu aja.
Ya, ketika cedera itu ringan, ya dia harus segera diberesin gitu.
Jalan Cideng Timur, Jalan Kebon Sirih,
Merupakan ceruk pasar yang menjadi target Adit.
Menurut gue sih unstoppable ya Bali ya.
Pilot itu sudah beradaptasi hidup dengan pasukan TPNPB di bawah pimpinan Panglima Komando Daerah Pertahanan 3 wilayah Ndugama Derakma.
Dan bagi Daniel Jager, pengeluaran sehari-hari mulai mempengaruhi seluruh aspek kehidupannya.
Sebenarnya gue lebih setuju kalau finalnya best of seven gitu. Jadi kayak nonton NBA gitu nggak sih? Lebih.
Gue kemarin di podcastnya si pemain cadangan.
Estimate-nya. Jadi yang diberikan adalah nomor penerbangan, kode penerbangan, ketinggian, sama estimate.
Gampang banget gamesnya, tinggal lo jawab setuju atau nggak setuju.
Kalau misalkan yang mau tanding dbl tuh harus menempuh jarak berapa kilometer gitu.

Karena harga makanan dan bahan makanan.
Sekretaris Daerah Kabupaten Natuna berharap kegiatan memantau kekah dalam jangka panjang dapat meningkatkan populasi kekah yang kian berkurang.
Mereka begitu renta, mereka bahkan tidak lagi mampu untuk sekedar menyuap makanan sendiri.
Cuman sayang banget di game game sebelumnya.
Dari keuntungan yang ada tuh disisihin sedikit-sedikit.
Yang rata-rata mengalami kenaikan sebesar 17%.
Yuk, thank you semua yang udah ngomong.
Mau nggak kira-kira nyobain ngelatih, tapi ngelatih olahraga gitu.
Sekitar 6.849 orang.
Nah, mungkin dengan adanya Beetle Battle ini kita mengakomodir.
Itu yang saya kira akan dikuliti.
Pengelola sudah memastikan keamanannya.
Gue sebulan sih normal aja bang, 150 paling.
Ribu, 10.000, 20.000. Boleh nggak ya? Bisa nggak ya makan di warteg ini?
Mereka mempergunakan DP tenaga tidak secara baik.
Perbedaan tutur menggunakan bahasa isyarat kerap menjadi halangan karena muncul berbagai bentuk bahasa isyarat.
Zaman SMP tuh kita lagi rajin-rajinnya banyak basket cup kan.
Iya, itu Bintang Mulia tuh si Jack Gunarto.
Warga juga mengapresiasi perjuangan Sri.
Kejadian terjadi pada 28 September 2022 di kediaman Lesti dan Rizky.
Termasuk di Cakung Cilincing sudah terjadi banjir.
Ternyata tidak mampu membuat rupiah bertahan.
Sebelum para pemain.
Kabinet pertama pasca dicawapreskan.
Gila, itu emang di Australia gak ada clothingan tuh sampai pesen ke Indonesia tuh.
Stigma is different in every community.
Tidak dikenal di Angkatan Darat atau di udara.
Meskipun jarak kita cukup jauh dengan pendopo ini, Pak.
Dan juga kesulitan ataupun juga keterbatasan pasien untuk mendapatkan akses masuk ke rumah sakit ya.
Jadi anggarannya menjadi ada 2 per bulan.
Tiga topik yang kita udah obrolin juga. Semoga kalian suka.
Tapi nah mungkin kalau menurut gue PJ sama Patriots sama nih.
Beberapa kali Fafa diperluin untuk 3 point.
Yang ingin saya katakan adalah kalau betul Prabowo Subianto menjadi presiden.
Kunci di sini itu kita harus fold atau lipat.
Akibat kejadian kemarin di Kediri.
Tapi memang penuh sekali restoran-restoran.
Ah, puji Tuhan, tidak tahu juga. Nanti yang penting sudah target harus.
Iya. Kayaknya dia nggak mau ngasih tahu ke publik banget gitu loh. Ya kan. Ibaratnya.
Biasanya sih di hari weekday aja sih Kak, bisa dari Senin sampai hari Jumat.
Jadi kita harus beradaptasi dengan equipment equipment itu yang tepat itu tadi gitu.
Apa yang membuat dia nggak pernah bisa berhenti sama segala hal yang berbau musik.
Itu juga mengedepankan koalisi yang
Supaya nggak terjadi cedera berlarut gitu ya.
Kuliner mie memang tidak pernah mengecewakan ya.
Masalahnya lebih lama dibanding kita kali ya.
Nah, kita akan mengalih ke topik yang lain, yaitu tentang penyakit diabetes.
Ini kan perlu juga apa namanya strategi untuk menaikkan elektabilitas.
Sehingga mereka tidak mempan untuk dibacok.
Singkat sekali waktunya untuk mundur ini.
Russell Westbrook ya di Lakers itu memang egonya gede banget.
Kita akan masukkan Krimnya sedikit. Apa?
Ataupun yang menjadi pattern sehingga menjadi Pak Peter yang sekarang?
Kita kalau melahirkan dikasih oleh rumah sakit itu buku pink.
Sebagai bentuk silaturahim terhadap leluhurnya, leluhur Islam tepatnya.
Itu seperti apa? Bahan baku masuk berapa persen, keluar harus berapa persen.
Ada nggak sih, Pak Peter, titik terendah atau turning point?
Memang dinilai agak sedikit lebih kurang unggul misalnya dibandingkan dengan Prabowo Subianto.
Mereka tidak percaya di depan publik.
Lupa sebutin satu orang nih, Yosua.
Dan untungnya karena lembaga saya punya banyak sekali survei.
Mungkin kalau dia di pick sama Wolves jadi backup point guard kali ya buat D'Angelo Russell.
Dia sampai U19 tuh masih main big man.
Ojek menjadi moda transportasi andalan ketika berwisata ke Sawarna.
Dan kita memang memiliki tekad untuk menuntaskan perjuangan ini bersama-sama.
Hingga memecahkan batu dengan kepala.
Gue sampai sekarang belum pernah pacaran.
Pemerintah daerah memang itu langkah utama dan juga dengan PUPR.
Bakso gunung lava pedas ini bisa dinikmati dengan harga Rp125.000.
Ya dan itu sih mungkin tadi gue juga sempat singgung sama Vincent bahwa.
Anda harus menempuh jarak sekitar 80 km ke arah timur dari kota Mataram dengan waktu tempuh sekitar 2 jam lebih.
Ya, manajemennya semoga dengerin aja ya.
Sama-sama toh capeknya nanti kalau misalkan udah jadi lebih berkembang kan, gue yang lebih enak.
Demikian Bapak Ibu sekalian, ada season.
Itu juga di beberapa negara bagian mengalami penurunan.
Sebenarnya kalau Thailand itu udah ketaker lah sama kita ya.
Akan ada sekitar 25 juta orang yang akan mudik dengan sepeda motor.
Ya tapi kalau misalnya ini juga istilahnya titik balik.
Pohon yang sejenis dengan palem ini memang hidup di lingkungan hutan bakau dan pasang surut air laut.
Tentu disertai dengan fakta fakta dan bukti bukti yang menohok.
Harga durian yang dijual di festival ini cukup terjangkau.
Ia sempat kelebihan berat badan hingga 80 kg.
Dengan harga ramah di kantong.
Sekarang udah tiba di dive spot yang pertama.
Kita ngelihat pemain NBA mau habis.
Tentu kita berharap presiden sebagai seorang kepala negara Jokowi.
Kak, kenapa kemarin pas pre-season?

Terus sampai ke Desa Molibagu.
Mungkin faktor umur juga ya, kalah dari remaja-remaja dengan semangat mudanya itu.
Gue jadi ngejelasin, oh gue punya tiga anak.
Baik, jadi masih jadi variant of monitoring, belum.
Lalu bayar mahal-mahal, cukup kita belajar di samping sekolah ada sungai.
Lalu kemudian di interaktif store gitu, di mana orang.
Ataukah dia juga terlibat dalam apa yang disebut sebagai perkosaan itu?
Itu yang gue bingung tuh, makanya orang-orang tuh aduh.
Namanya juga orang masih SMA, kelar SMA.
Akhirnya tumbuh kelompok-kelompok yang mengusung.
Prioritas ketiga adalah untuk makan dan minum acara Lebaran.
Memanfaatkan media sosial sebagai sarana publikasi.
Bali United punya jadwal yang sangat sulit.
Mengingatkan agar sesama insan UGM ini jangan salah langkah.
Pasti dukung negaranya sendiri terus.

Singkong yang telah dipanen ini langsung dikupas di kebun.
Sementara itu, sanksi pidana yang menanti bagi pelanggar.
Dan mangkok keramik besar ini juga didatangkan langsung dari Malaysia.
Rio Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat. Dekat.
Betul, dan West Bandits juga yang hari ini sudah menempatkan.
Sampai Abraham aja itu ini loh.
Dan tadi dia itu berada di kedalaman sekitar 50 cm.
Itu sudah dapat kayak dapat uang miliaran rupiah.
Udah berlenggak-lenggok di sana juga mungkin?
Bagaimana antusias mereka dalam mengikuti kegiatan ini, workshop dari batik ini?
Jadi waktu kemarin Mas Burhan bersama dengan teman-teman indikator.
Karena kan saya datang latihan sama Coach Gibi itu termasuk yang telat lah gitu.
Saya kira perlu ada insentif-insentif terkait dengan perusahaan-perusahaan yang dalam kategori ya perlu kita selamatkan ya.
Partai-partai politiknya belum seperti sekarang.
Mulai ngelatih, pertama tuh ngelatih alma mater dulu ya di Asia.
Our country is the way that we look out for each other and look after each other. Our health system and
Multi stakeholder agar semuanya bisa.
Itu pemilih langsung malah dikurangi.
Diminta main buat final ya saya siap gitu.
Nah, apakah HS kode ini memang tidak dicek oleh Bea Cukai atau pelabuhan di China?
SPBU Koko Jemursari salah satunya.
Kemudian malah memantik kembali lahirnya kasus kasus baru.
Tapi ada catatannya, tentunya utangnya adalah utang-utang yang memang sudah jatuh tempo, tapi belum kita bayar.
Dan ini hampir nggak pernah berhenti setiap harinya karena.
Tapi kayak Indonesian Patriots, kayak Prawira.
Jadi kalau setiap main basket lutut di walaupun kita nggak berasa nggak kenapa-napa, dikompres es itu bagus juga dok ya?
Dari awal internet adalah dikembangkan dalam sistem era perang dingin.
Selama ini, selama yang saya pengalaman di sini.
Nama atau 2 jam saat weekend.
Dengan asumsi harga nikel sekitar 20.000 dolar.
Karena kalau tidak bersih, beras akan cepat basi dan berjamur.
Data dari Perhimpunan Hotel dan Restoran Badung, Bali, pada saat cuti bersama rata-rata okupansi hotel berkisar 80 hingga 85%. Peningkatan okupansi
Sebenarnya sih boleh ikut, tapi emang lagi jadwalnya sih udah ada, aku udah ada jadwal.
Ada pengendalian banjir, melindungi daerah yang langganan banjir seluas 14.000 hektar.
Tanggal 2 kita mencoba dengan
Apakah Anda tertarik mendalami fotografi dengan objek tak kasat mata?
Jadi kita pikir secara umum cuma sentimen yang mempengaruhi pergerakan saham tersebut.
Maka akan semakin menambah deret panjang korupsi politik di Indonesia.
Itu namanya deklarasi Balfour waktu itu.
Tindakan ini membahayakan diri mereka dan pengendara lain.
Prepare buat kerja besok katanya. Oh. Gaya ya, gaya banget ya kerja anjing. Iya, soalnya dia kan lagi di luar negeri, jadi nggak kayak kita di sini. Kerja keras banget ya anaknya. Jamnya beda, waktunya beda.
Free throw-nya ya berapa kali ya yang bikin kalah juga sih sebenarnya.
Kegiatan kali ya, ya lebih banyak basketnya ya kali ITHB ya? Di ITHB. Iya, lebih banyak.
Jadi kalau cedera, jadiin cederamu nih jadi hal yang positif.
Para pendengar, Ibu Tineke Rumkabu.
Gue jelas seperti orang kecil baru bisa jalan itu.
Harus dihitung secara cermat betul bahwa apakah pemberian BLT taruhnya 20,6 juta itu sudah tepat sasaran atau belum.
Jadi informasi yang kurang lebih 3 minggu lalu Komnas HAM mendapatkan bahwa Philips itu sedang mengalami secara fisik.
Gitu. Karena kalau atlet, kita jadi atlet.
Sebenarnya kalau kita latihan rappelling ini ya,
Beberapa memang ada yang perlu diisolasi karena masih dalam kondisi yang bisa belum terlalu aman ya.
Tidak aware dengan betapa pentingnya.
Kalau di sambal matah ini disiram minyak panas,
Nilai jual dari 5 juta 5.
Kalau ada, kalau tidak salah SMA 21 tahun atau 20 tahun. Terus kalau kuliah S1 29 tahun kalau tidak salah.
Misal dari starternya ada Prastawa, Agassi, diganti juga masih ada Regi, apa Karis Agung segala macem kan.
Kalau subur pasti baik-baik saja bu ya.
Yang jaraknya 2 jam perjalanan laut dari Aduway.
Uniknya, makanan ini tidak diolah menggunakan sembarang penggorengan.
Beruntung saya datang di waktu weekdays.
Dan dilakukan pemeriksaan secara acak.
Iya, lebih banyak banget, Lebih sering banget. Best of five. Best of
Maka dari ketinggian 10.000 feet sudah bisa diberikan informasinya.
Perwujudan dari nilai-nilai kebangsaan kita.
Pengen nyobain main playoff gitu, padahal sebenarnya nggak bisa.
Di dalam bilik ini kita melakukan pencoblosan 5 surat suara. Di sinilah kita memberikan hak kita.
Deliver kepada publik, siapa bilang?
Sempat dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Harus hati-hati, jangan terburu-buru juga gitu.
Masukan dari Mas Acu untuk pemerintah, bagaimana pemerintah merawat sektor usaha ataupun unit usaha.
Lampu merah. Tapi emang jauh. Itu di Louvre jauh bener ke Surabaya.
Untuk kedatangan atau keberangkatan dari dan keluar Jawa dan Bali,
Bisa mulai dengan tanaman jenis sirih sirihan dan lidah mertua.
Merupakan kawasan hutan produksi terbatas.
Jangan hanya aromanya saja yang digunakan.
Kebakaran bisa terjadi kapan saja, di mana saja, dan oleh sebab apa saja.
Gak ada peran yang begitu penting sih sebenarnya, Kak. Udah kayak ngalir aja gitu, kayak mau main sistemnya sampai selesai gitu.
Salah satunya adalah hotel yang menjadi salah satu tujuan wisata warga.
Kalau ini tadi beliau masih.
Gimana mau istilahnya lu step up.
Iya. Oke, Dikit-dikit belajar lah bahasa Sunda.
Dendeng aki ini daging khas dalam yang sudah diberi resep khusus.
Kereta api memiliki karakteristik yang secara teknis tidak dapat dilakukan pengereman secara mendadak.
Govinda atau siapa yang emang udah pernah di timnas gitu. Gitu sih Tapi gue melihat.
Kalau gue dan Abu sendiri, kita jujur-jujuran aja nih.
Karena kalau terlalu lambat nanti apinya juga nggak akan nyala.
Jadi mungkin di sini kurang, bisa dikatakan kurang.
Sudah bergabung bersama kami Ketua Asosiasi Petani Garam Rakyat Indonesia,
Gue banyak mendapatkan cinta dari teman-teman gue mah santai, bro. Biar diuji.
Nah, ternyata itu kalau saya lihat 2,4 juta ton itu mengakomodir kebutuhan.
Oyek ini merupakan makanan ini ya.
That we are setting up and emergency services.
Masih harus diserut bagian luarnya.
Yakni maksimal kapasitasnya 50%.
Kayak saya kan cepat keangkatnya ya karena ikut latihan bareng mereka-mereka yang ini kan sudah.
Rata-rata setiap penjual nasi goreng menghabiskan 10 hingga 30 kg beras.
Tak hanya membaca, Aryo bahkan juga menulis cerita dongeng.
Diunggah ke situs Sirekap yang kemudian kita bisa memantaunya bersama-sama bagaimana hasilnya.
Brand Indonesia mengontrak dua pemain.
Untuk bisa benar-benar meresapi prosesnya ya.
Rekornya dulu kali ya. Rekornya ya.
Yang kedua, kami sendiri.
Sekarang lagi di Bangka.
Proses politik dalam pemilu 2024 ini sudah berjalan.
Dan itu membuat masyarakat akan merasakan politik luar negeri jauh lebih baik.
20 kursi di Knesset.
Setelah disahkan sekalipun gitu.
Ikan asap yang dijual tak hanya hasil tangkapan nelayan di kampung ini. Ikan-ikan juga didapat.
Nah, sell off inilah yang menyebabkan terjadi pelemahan pada yield obligasi Indonesia.
Cuma mungkin dia punya jam-jam kerja.
di dalam gereja ini ada kota yang sangat penting karena dibangun di atas lokasi tempat yesus dilahirkan
Kalau Coke sih point guard murni banget ya. Asik banget sih kalau lihat dia udah ngatur-ngatur gitu.
Ceritanya itu? Awalnya itu saya memang kan melihat karena Jakarta Utara kan ini identik dengan
Inilah. Mungkin ada waktu sebentar 10-15 menit kita ngobrol-ngobrol lagi.
Kalau ini tuh crispy, terus lumer di mulut, terus bisa disesep gitu.
Tapi di tahun 2021 itu.
Kemudian kalau di kabupaten kota dilakukan hingga 6 Maret.
Apa, dikasih kesempatan buat bisa.
Angka kejadian kasus gagal ginjal akut progresif atipikal pada anak turun tajam.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi kan bestie itu.
15 menit ya. Ini namanya nasi singkong.
Menang pilpres atau menang pileg?
Jadi sini kan lebih tasakuran lah.
Bunda itu udah kayak ibu gue di basket deh pokoknya.
Menggunakan sensor ini di Inggris. Ia mengatakan dirinya telah menguji berbagai monitor.
Biasanya itu. Soalnya kita sepanjang kita ngobrol kan kalau Papen waktu itu udah mau lulus nih, kalau Hengki Lakai gue nggak tahu nih lulusnya kapan si Hengki kan.
Di mana salah satu bonus daripada reformasi.
Aku tuh orangnya tuh suka apa ya?
Nanti di FIBA nanti squadnya juga tidak.
Jadi silakan non-muslim mengucapkan selamat Idul Fitri.
Dari 20 bandara yang ada di bawah pengelolaan Angkasa Pura II.
Yang kerap Peter bagikan melalui akun Instagramnya.
Sementara negara-negara lain udah sangat mulai serius.
Kami juga menerapkan etika jurnalisme ya.
Jadi 3 hari ke depan itu adalah sebagian wilayah Aceh.
Saya sebagai pelatih, saya mesti sabar.

Nggak ada yang ganggu juga gitu kan.
Tak hanya menggalang dana dari CSR perusahaan atau donatur.
Ya ngasih kenang-kenangan manis lah buat anak-anaknya gitu ya.
Sukai.
Ini saya pertama kali ya ke sini ya. Mungkin bisa jadi alternatif sih buat liburan kalau nggak mudik ya.
Kondisi ini pun mempengaruhi tumbuh kembang otak bayi hingga kesehatannya saat dewasa.
Jumlahnya tumbuh 14,2% atau setara dengan 123,3 juta pemudik.
Ya kembali lagi lah ya, itu kan sebenarnya susah juga ya nentuin 57 nama kemarin ya.
Kalau sehari bisa habis berapa banyak, Bang, beras?
Sebenarnya nih kita balik lagi ke untuk yang non atlet lah ya.
Di dekat gedung yang terkesan horor ini.
Apakah ada adjustment baru dari Coach Alex?
Siapa tahu bisa mengharumkan.
Kalau tinggal bara-bara doang boleh disiram menggunakan.
Tapi kan dari tadi kita ngomongin soal dari atlet nih ya gue ya.
Misalnya kita hitung aja 2 M misalnya.
Kayaknya sih emang timnas yang elit ini bakal masuk sih.
Nah, kalau kita lihat, sementara kalau kita bandingkan dengan data KPU, itu PSI mendapatkan 3,13.
Dan tahun 2022 ini kayaknya juga.
Yang sudah dipanen pada hari pertama langsung diproses pada hari berikutnya.
Makan siang, habis makan siang balik lagi ke lapangan basket.
Termasuk di dalamnya urusan lahan tanah yang berkaitan dengan IKN.
Terus dilakukan oleh pemerintah gitu ya, aparat pemerintah.
Awalnya gue sendiri, tapi sekarang untungnya udah ada yang
Tapi kan faktanya saat ini Pak Guswanto.
Iya, dan West Bandit dong.
Jadi sebetulnya ada tren global berdasarkan data yang dirilis dari pusat riset yang ada di UK.
Tak jarang orang menyebutnya kucing laut karena memiliki kumis seperti ikan lele.
Ya udah nggak usah latihan metro karena kan kita udah latihan.
Tapi balik lagi Mas, soal setelah juara 93 itu di pelatnas gimana nih?
Jadi kayak ini, kayak kecepetan gitu loh. Ah.
keep up si Bima Perkasa gitu.
Karena kalau kemudian nanti disahkan tanpa membuka partisipasi publik yang besar.
Jadi saya kira terlalu apa namanya terlalu berlebihan kalau dikatakan bahwa ada proses yang intervensi.

Satu tunggal putri dan juga satu ganda putri dari Denmark ya.
Rasa grogi, takut, dan bingung campur aduk.
Di Mavericks itu semua pemainnya kecuali Luka Doncic sama Porzingis semuanya bisa di trade.
Itu kan ada pengertian dari ketuanya.
Airnav memprediksikan jelang KTT G20 yang akan diselenggarakan di Bali November mendatang,
Sementara kalau dengan Pak Prabowo mungkin langsung dia bicara kayaknya.
Dan sebelumnya kami juga sudah menghubungi pihak dari Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Yang gajinya tidak begitu besar.
Itu diharapkan NaCl-nya bisa di atas 97% untuk garam industri.
Tadi kan ada proses-proses saya dari proses menggambar, terus dikasih waxing.
Mungkin kalau Abo tahu kan di depan ya.
Kelas 2 itu mulai gue dilatih sama Abrizal Hasiholan, Bang Jali.
Sulit untuk kemudian kena hack.
Ya, mereka beda sama orang Papua lain.
Kalau misalkan Marques Bolden.
Kalau dalam bahasa Nabi Muhammad, ketika orang lain tidak ada yang percaya dan tidak ada yang mendukung diriku,
Ya karena memang peradaban sudah lebih maju.
Jadi kadang-kadang gue tuh conflict of interest gitu. Tapi.
Besok Sixers lawan Raptors ya, game 2 di O Channel jam 7.30 pagi.
Apa, dari pas pertama kali mulai basket aja udah sama Ko Riki ya?
Makanya kan mereka, untuk saya sendiri pengalaman ya.
Anakan Malaya sudah jadi.
Berarti kalau kalah menang makanya. Kalau nggak menang ya nggak di pelatnas lagi.
Saya yang paling sedikit karena pegal dan panas.
Itu yang menjadi tantangan, itu yang pertama.
Berakibat kematian para prajurit itu yang saya sangat berduka ketika itu.
Berdiskusi dengan Presiden Jokowi.
Jadi Bapak, pertama-tama saya ucapkan terima kasih dulu.
Yang dikeroyok itu kecenderungannya Prabowo Subianto.
Kemarin aku bermain cukup bagus juga di salah satu pertandingan.
Ini setengah aja udah masih berasa gede banget.
Ya, minggu depan kita mau ke mana?
Nah, tahun politik semacam ini ada begitu banyak uang yang beredar dalam aktivitas perpolitikan di tanah air.
Yang bisa dibilang mungkin yang kurang di U16 ini ya.
Tapi yang paling utama adalah.
Gak sama ya dok antara di treadmill sama di sini dan segala macam.
Sejumlah titik terowongan air telah beberapa kali putus dan diperbaiki.
Kalau kebocoran data yang diduga milik warga negara Indonesia yang beredar di situs gelap itu benar terjadi apa?
Kalau bersenang-senang, kalau hiburan itu kita butuh keluar dari sekolah.
Jago emang Indonesia banget. Bang ngomong.
Janjinya pada 2014 dulu kan kita masih ingat.
Di Bandara Internasional El Tari Kupang pada Rabu petang.
Seperti mungkin benerin freon AC mungkin segala macamnya kan.
Jadi saya mencoba usaha punya perahu lah gitu.
Pagi hari cerah, tetapi memasuki sore hari hujan turun dengan lebat.
Di tren buruknya sekarang kan lagi 3 kekalahan beruntun ya.
Sejumlah wilayah Jabodetabek kembali diguyur hujan deras dan juga beberapa hari terakhir.
Enggak, lempar cakram kayak lembing ini apa beda.
Ridwan yang tinggal bersama walinya harus bergegas lebih cepat dibandingkan teman-temannya.
Masih bisa menang 4 game tuh cukup wah sih menurut gue.
Kami geser jadi nomor 3 urutannya.
Proses evakuasi. Salah satu korban adalah
Tidak hanya di masa akhir pembelajaran sekolah, tapi ada juga yang sebagai atau dijadikan sebagai syarat kelulusan.
Apa sih yang diinginkan oleh negara-negara dunia.
Tapi emang perutnya Lavar gede sih, Win, sekarang.
Diselenggarakan di Pusat Kebudayaan Indonesia di Canberra.
Iya, bom bom itu Yohanes namanya, Yohanes siapa ya lupa.
Silakan yang Muslim mengucapkan selamat hari Natal.
Kelar. Itu.
Musimnya itu lebih pendek dibanding pre-seasonnya.
Banget nih kalau buat dijadiin prospek ke timnas gitu kan.
Ini kita orang Sunda gitu kan.
Mungkin masih belum nemu formnya.
Memang dari Ikatan Apoteker Indonesia turut juga mendukung layanan telemedicine ini.
Begitu banyaknya pemain keturunan.
Sementara kita hubungan diplomatik tidak ada.
Dan kedua, menganggap anak sebagai objek atau hanya sebagai pelengkap.
Asia Afrika kan lapangannya banyak juga.
Salah satunya Jamar Johnson ya.
Kalau bisa diusahakan untuk tidak menggendong ataupun mengangkatnya.
Penjual gulai mercon bahkan mengklaim
Akhirnya saya milih main di Garuda gitu.
Sebetulnya ada potensi ya dari terutama kalau pemerintah ya, kalau pemerintah ingin menjadi bagian atau pihak mana.
Sparring lawan Bima Perkasa di Salatiga sini, di lapangan kita kan.
Hmm. Ini emang TC apa dari TC dari PON-nya jadi harus stay di hotel apa gimana tuh?
Ini juga aromanya wangi sekali karena tadi sudah dicampur dengan daun kemangi.
Untuk bisa mengungkap dari kasus Vina Cirebon yang sudah berlangsung selama 8 tahun ini.
Oh gitu berarti nggak bisa ya kalau misalnya pure mau main di Satya Wacana doang.
Jadi kalau mungkin selama ini belum ada POPB itu, jadi
Yang menurut gue yang di trade ini yang kayak key trade-nya ya.
Apa kok Mahkamah Konstitusi mengembalikan ke sistem pemilu tertutup misalnya. Nah, ini.
Baik warga yang merayakan maupun non muslim.
Nah, target kita memang peserta didik para siswa yang hari ini duduk di SD, SMP maupun SMA.
Lu level tertinggi basket di mana? FO.
Namun kalau kita telisik lebih lanjut.
Orang kan banyaknya juga, ih apa ini brand baru.
Dan mereka nggak akan bermain di hari Selasa.
Berarti berapa tahun itu? 7 tahun.
Ini kayaknya ini kalau keluar ini nanti besok sore.
Kalau dibilang susah, ya susah gitu kan.
Jadi gunanya THR itu adalah untuk membayar pengeluaran ekstra.
Jadi apa pun sebenarnya di sekeliling saya itu bisa jadi inspirasi saya dalam bermusik sebenarnya.
Mungkin bisa Anda jelaskan kenapa sebetulnya sebuah virus dalam hal ini COVID-19 bermutasi?
Sangat kurang kah untuk kompetisi?
Pulut durian Eva menyajikan ketan yang diberikan topping daging durian yang melimpah.
Ini minum langsung dari teko. Kenapa, Pak, tidak dimasak terlebih dahulu airnya?
Aku tentunya selalu berusaha memperbaiki dari dalam dengan pola makan aku, dengan minum air putih yang cukup.
Jadi dia tuh harus ketemu sama orang yang.
Ya kan dapat golden button salah satunya.
Nah, untuk pemerintah DKI itu sudah sangat bagus bahwa sekolah-sekolah yang ada di DKI, terutama yang negeri,
Ya kelihatan lah ya, maksudnya sekarang udah mulai membaik kan.
Jadi dia tuh latihan dulu di tempat yang panas supaya dia bisa bertanding di Tokyo.
Jadi Anda mengatakan bahwa ini bukan keputusan yang tiba-tiba karena sudah hampir berbulan-bulan.
Artinya semua itu tidak bisa kita lepaskan gitu ya satu sama lain.
Iya ya harus lah, harus kalau misalnya kita.
Biasa terjadi hujan pada sore atau awal malam hari dengan intensitas yang bervariasi.
Sampah-sampah ini muncul akibat banjir.
Kemungkinan untuk rukun kembali ada begitu ya, besar sekali Joko Widodo dengan PDIP.
Makanya ini persaingannya agak berkurang sedikit gitu.
Maksudnya kalau dari aku sendiri ya aku kasih ya 100% lah apa yang aku punya gitu, apa yang udah latih gitu.
Pengen apa ngajak Temi kan kemarin kalau nggak salah.
Nomor satu yang harus dilihat adalah rekam jejaknya.
Mungkin, mungkin ya. Mungkin juga ada salah satu.
Kepala Desa Mekarjaya Eko Sri Mulyanto mengakui pandemi COVID-19 cukup memukul pariwisata Mekarjaya.
Tapi kalau dibeda-bedain gitu takutnya ini nggak sih, pada protes nggak sih tim-timnya?
Kaleb itu tuh bisa menjadi harapan untuk teman-teman.
Diajarkan di berbagai institusi pendidikan di Australia.
Makna dari pintu yang berukuran pendek tersebut adalah agar orang yang masuk masjid agar menunduk.
Aku masih anak DKI Jakarta, PPOP.
Tadi dari statement Dinas Kesehatan DKI Jakarta, orang tua diminta tidak untuk panik, dok.
Nurul Gufron CS, Tumpak Hatorangan Panggabean CS menjadi pimpinan dan dewan pengawas.
Belum jauh anjing. Singa.
Mengatakan selama masa pandemi, para siswa memang tidak lagi berada di
Setelah dikeluarkannya surat edaran Kemenhub,
Nah, lu latihan kasih 100%, nggak boleh enggak gitu loh.
Bahan-bahannya sederhana dan mudah didapatkan di supermarket.
Berhubung lagi ada pemanggilan timnas KU16, lalu ada Derek Michael juga yang kemarin baru resmi.
Jadi ajang silaturahmi, ajang kita perjalanan beradventur, saling berteman, saling membantu di perjalanan.
Jadi kayaknya sih proses latihannya sih kalau dihitung-hitung kita Indonesia juga bisa ikutin proses latihan normal kayak gini.
Saya menjelaskan bahwa malam ini dari pohon.
Hal yang sama juga berlaku untuk fasilitas kesehatan.
Ada kekalahan keempat hari ini kita nggak tahu.
Nah, tetapi tentu orang khawatir apakah nanti akan timbul krisis ya, karena apakah akan terjadi masalah properti, masalah konsumsi.
Peliknya permasalahan ganti rugi lahan berimbas pada kian sulitnya kehidupan sebagian warga yang masih bertahan di sekitar bendungan.
Sebagai Ketua Umum PAN ini adalah pembantunya Presiden Jokowi.
Tidak mungkin pemilihan umum di sana bisa berjalan dengan jujur dan adil.
Jadi kita bukan hanya mengubah bagaimana belajar, tapi bagaimana pelayanan kesehatan pada anak sekolah.
Jadi ada beberapa TPS, nggak banyak.
Di Yogyakarta juga dari kampus UII.
Siapa sangka buah anggur yang ada di pekarangan rumah Sulin Mujiarto di Desa Kraton,
Isu politik, pergerakannya, manuver-manuver terhadap beberapa emiten ataupun saham yang memang dimiliki oleh para politikus yang kemarin sempat digadang-gadang gitu ya Pak.
Atas analisa Anda bersama kami di Prime News malam ini.
Kita tidak punya itu, bagaimana kita bisa menjadi mediator?
Daging bebek ini jangan terlalu lama direbus atau terlalu lunak.
Cuman ya sejujurnya memang mendingan ketemu nsa sebenarnya.
Cuman gue pengen lihat dia jadi seperti Devin Booker gitu yang gak terlalu dilihat.
Pengelolaan sasi oleh perempuan di Distrik Misol sebelumnya telah dilakukan di Kampung Kapacol, Distrik Misol Barat sejak 2000.
Kita tanya YouTuber sekaligus penggerak kampung YouTuber di Banyumas, Jawa Tengah.
Tak hanya menjual ikan lele segar, desa wisata ini juga memproduksi abon lele.
Cuma SEA Games doang levelnya gitu kan.
Karena pengendaranya juga mungkin buru-buru.
Jadi yang ada sekarang sebetulnya kan peningkatan nilai tambahnya relatif di awal ya.
Padahal itu bukan debat inti saat itu.
Program latihan kita itu biasanya harusnya ada rules of 80.
Marketing sama desain pun cukup waktu itu.
Anda dapat menyaksikan tarian ini saat menyapa Desa Wisata Cisande.
Adalah keberadaan terali besi di bangunan tertutup.
Kalau misalnya udah itu nggak bisa main lagi, Steve Nash bisa main lagi tuh.
Kepada penegak hukum untuk menelusuri.
Begitu apa ya, kayak begitu menggebu gitu beritanya dia kan di.
Ketua KPAI Ai Maryati Solihah menyatakan,
Kalau orang anak-anak Merauke, tinggi kita orang Merauke, asli Merauke itu, orang Papua asli Merauke tinggi-tinggi emang.
Apakah objek tersebut benar makhluk astral atau tidak.
Ulama beda lagi atau sebenarnya ada.
Atau sekedar mencoba beragam wahana interaktif yang tersedia.
Nggak cocok Spurs itu centernya yang hitam-hitam gitu kan.
Tetapi dengan catatan Anda harus membayar harga sewa hanboknya.
Yang penting ada untuk berteduh dulu gitu.
Itu kan panjang dan tetap memiliki landscape gedung-gedung pencakar langit.
Bahwa vaksinasi guru targetnya itu sampai akhir Juli itu kan 5 juta itu harus terselesaikan.
Si motivator sekarang di Instagram.
Sementara harga getuk pisang besar orisinal dipatok mulai Rp5.000.
Yang ketiga paling untuk hangout bareng sama teman-teman.
yang dinilai lebih efisien dibandingkan oksigen berbentuk gas.
Dan istri saya juga ada kantor di sebelah sana.
Setelah seperti ini, kalau udah mateng ya, kita pindahkan untuk dipotong.
Sehingga harus ada pengenalan sirkuit sehingga nantinya para pembalap tersebut bisa mengenali sirkuit ini dengan baik.
Dan yang seperti tadi gue bilang, pengen sih gue ngeliat setengah dari squad ini baru gitu.
Apa saja jenis emas yang memang akhirnya.
Karena jangan sampai itu menimbulkan keadilan buat mereka.
Ya udah, nggak tahu di sini ada pemeriksaan, ya udah deh kena.

Kusnanto, rekan Agus juga memiliki tekad serupa.
Jadi sebelum COVID itu kita sama sekali.
Seporsi kaki sapi diberi potongan tomat, kentang, daun bawang, emping, minyak samin, dan ditaburi merica juga susu bubuk.
Nah, dari situ sebenarnya akan ketahuan apakah kita akan bekerja lagi atau tidak.
Dalam bentuk yang banyak sehingga diperlukan adalah brankas.
Jadi COVID itu kan merubah atau kadang-kadang banyak yang kesehatannya, kondisi kesehatannya berubah gitu.
Setiap kerja KPK itu harus berasaskan transparan, akuntabel, dan berkepastian hukum.
Mungkin takutnya di playoff itu mereka dibutuhkan.
Tapi karena Pak Prabowo dalam pemerintahan.
Dan dia juga tadi karena ngegilingnya itu agak sedikit kasar, jadi masih ada teksturnya gitu loh.
Dan juga ada robotisasi ya yang mendorong efisiensi dalam proses produksi.
Untuk 503 warga binaan yang ada di tempat ini.
Mereka tuh suka apa ya, kasih-kasih kejutan-kejutan yang
Informasinya yang diberikan ke Makassar apa saja, Pak?
Nah, biasanya ini yang akan dibantu dengan dana darurat tersebut.
Soalnya dari sekolah, dari PPOP juga diasupin gizinya lumayan bagus. Bagus sih, bukan lumayan bagus. Emang bagus.
Hal serupa terlihat di Bandara Husein Sastranegara, Bandung, Jawa Barat.
Karena Dewan Pers sudah menyatakan juga keberatan.
Yang dianggap ini berpotensi bisa mengkriminalisasi karya jurnalistik.
Buka setiap hari pukul 10 pagi.
Halo, selamat pagi Pak Jakfar.
Jadi margin of errornya untuk quick count dan real count KPU memang maksimal 0,75 apa 1%, Mas?
Tapi ketika turun ya turun-turun aja.
Dulu ya biasa di Papua ada lomba kan.
Dibanding Mario Davidson untuk tembak last shot.
Setelah dikukus selama 15 menit, oyek kemudian diangkat dan selanjutnya digelar seperti ini alias proses pendinginan yang berlangsung satu malam sampai benar-benar dingin dan mengeras.
Apa aja itu tawar. Bagi
Maksudnya ada dulu ke hybrid dulu.
Di sini dikreasikan dengan topping cumi mercon dan cumi hitam.
Jadi itu sangat membantu sekali, Bu.
Yang SMA dan yang sudah kuliah.
Ombaknya gede banget, tapi untung sekarang kita sudah sampai di Tanjung Binerean dengan selamat.
Kalau misalkan ada Harrell kan mainnya jadi agresif.
Jadi kayak belajar dikit.
Itu mencakup promosi bahasa Indonesia kepada siswa, orang tua, dan kepala sekolah.
Gitu. Tapi kuliahnya lebih gampang apa lebih susah, dok?
Untuk membuat arit, hal pertama yang harus dimiliki adalah kekuatan fisik.
Nah, menurut gue dengan adanya kayak gitu-gitu tuh
Masalahnya ini Presiden Jokowi adalah kader resmi PDI Perjuangan.
Bukan memberikan hoax, fitnah.
Curah hujan dengan intensitas sedang lebat ini disampaikan oleh Kepala BMKG Dwikorita Karnawati dalam jumpa pers yang digelar secara daring Sabtu malam.
Masyarakat berikrar untuk tidak mengambil biota.
Kan gue udah banyak pengalaman dalam artian.
Nah, nanti pada bulan Juni itu akan mencapai titik 2,5 derajat lintang utara.
Setelah melakukan perjalanan dari Kamerun.
Di mana kita lihat baru sekitar 20-30% tadi Wagub katakan orang tua murid yang memberikan surat izin.
Secara set play mungkin.
Jadi kalau ini kan ada wacana.
Pokoknya tarkam lah, bukan.
Tahun berapa tuh, Mas? Aduh, tahunnya lupa, mungkin.
Jadi mungkin sekitar 25 tahun yang lalu.
Artinya 40 dikali 5 juta.
Itu lu sekarang udah rutin berarti ngasih atau gimana?
Three Point Jersey juga lu secara pribadi sama teman-teman lu ya, Jen ya?
Kalau seandainya mau nakal mungkin caranya tidak sekasar.
Harapan aku itu untuk.
Bagaimana karakteristik di wilayah Maluku Utara ini?
Bagian ini sih, masih di bagian.
Dengan sistem terbuka, tersebar, dan tertata ya.
Pengelola warteg legendaris ini merupakan generasi kedua.
Menghemat waktu pertama, kita nggak perlu keluar, kita nggak perlu ke pasar untuk nyari atau.
Tapi penyesuaiannya juga nggak terlalu lama lah gitu.
Pak Zulkifli Hasan sebagai Menteri Perdagangan.
Untuk memberikan gambaran editorial view kita.
Kebakaran terjadi di ruang ICU Rumah Sakit Umum Daerah Kiwari di kawasan Bojongloa Kidul, Kota Bandung pada Rabu pagi.
Partai politik kemudian juga bersuara.
Khususnya untuk yang bakso bakar bulu kutuk ini.
Saya rasa tidak seperti Omikron ya.
Istora kan udah keluar tuh venue nya.
Selain pekerja yang memiliki STRP, pihak kepolisian juga mengizinkan sejumlah warga.
Lagi SMP tuh dipanggil sama teman teman saya tuh bom bom gitu.
Beda dengan ruangan lain. Itu kita coba foto.
Bikin si Jamar juga kepacu juga.
Memanfaatkan momen ulang tahun PDIP, calon wakil presiden nomor urut 1 Muhaimin Iskandar.
Telah terbangun 42 bendungan baru, lebih dari 2.000 km jalan tol dan infrastruktur lainnya.
Tapi itu nggak ngerti apa yang pemain alami.
Ada rumornya katanya Mei Joni kalau nggak ke West Bandit ke Bali katanya ya Chen ya.
Sama di lagi mani pedi. Lihat aja neng. Ya kan.
Yang berasal dari cabai giling dengan rempah rempah pilihan.
Soalnya kalau gue liat dribble lu sekarang kan jauh banget berarti improve nya dari lu SMP kan.
Sejak tahun 2021, secara bertahap SPBU ini mulai menerapkan layanan yang lebih ramah lingkungan.
Keberhasilan program-program pemberdayaan tentu tak lepas dari kemampuan menyampaikan pesan melalui komunikasi yang efektif.
Ketika hari ini SMK yang kelas 12 itu.
Karena mereka telah tersebar dan lain sebagainya.
Biasanya sasi berlangsung 1 tahun atau lebih, tergantung kesepakatan warga.
Itu tuh pasti sebuah ketidaksengajaan.
Sebenarnya apa yang sedang dihadapi?
Hanya bolehnya delivery service atau take away.
Tapi action terhadap kritik itu kan ada pada penguasa.
Nah, ini seperti apa kalau kemudian nanti ada kasus ketika tatap muka kembali dibuka?
Bagaimana Anda melihat sehingga kemudian para menteri di era Jokowi ini banyak yang terjerat korupsi?
Pak Isnawa, bisa Anda gambarkan ke publik, ke pemirsa di rumah,
Sebab para mamba harus molo atau menyelam sedalam 3 hingga 10 meter untuk mengambil taripang dan lobster.
Berani pas lawan Filipina kan nge-press juga kan sempet kan. Walaupun di zone press sih.
Di mana dari ITS, dari UPI. Itu.
Gamesnya namanya setuju nggak setuju kok. Oke.
Kita nonton si Glover kan dari awal banget ya.
Sebagai pembuat perabotan dan pertukangan.
Untuk melakukan vaksinasi kepada warga lanjut usia.
Bumbu, bawang putih dan kemiri jadi bahan utama.
Dengan cover tari, apalagi sekarang kan banyak sekali sentuhan hal yang Indonesia banget yang emang masuk ke dalam setiap produksinya seorang Eka Gustiwana.
Terima kasih Pak Muammar Jakfar Sodikin.
Apa namanya, tidak tahu nih profilnya, valuasinya, volume tradingnya gitu ya.
Via, terus kadang-kadang juga di ada rotasi rotasinya di big man-nya juga.
Udah biasa kayak basket mendarah daging.
Jadi dia merasa penghasilan saya misalnya dapatnya 3 juta.
Ini bagi East West yang nonton belum bisa jawab DM, soalnya masih bingung, nggak tahu juga mau jawabin gimana.
Bukan yang.
Bisnis aja gitu. Jadi bener-bener tentuin.
Bagi industri padat karya seperti industri tekstil, gaji tenaga kerja termasuk biaya terbesar kedua setelah material.
Ini kalau misalkan kita mengacu pada rundown yang ada, ini tinggal beberapa jam lagi ya.
Jadi resiko terjadi cuaca panas dan segala macam itu justru sekarang.
Ia mengaku melakukan hal tersebut lantaran tidak tega melihat kondisi muridnya.
Iya, yang keluar khas.
Loh itu, walaupun semua aktivis mengatakan wah ini.
Bagaimana posisi guru di dalam pembelajaran.
Sebutir mamey sapote dijual Mujianto seharga Rp200.000 hingga Rp250.000.
Pesawat C-130 Hercules mampu mengangkut berbagai macam barang hingga seberat 19 ton.
Madinah juga dikenal sebagai kota penghasil kurma.
We don't think that's a consequence of migration.
Mau terjun ke dunia yang sangat beresiko.
Bagaimana mungkin kita bisa swasembada pangan kalau perhatian kita terhadap petani itu lemah?
Tapi tahun 2024 ini diprediksi sudah melewati tahun 2019, jadi mungkin sudah benar-benar normal.
Sekali dengan segala sesuatu yang berbau klasik.
Jadi masih kalangan penggemar.
Salah satu rumah makan yang menyajikan aneka jenis menu untuk sarapan khas Padang.
Anda melihat itu apakah kita sudah cukup siap untuk masuk ke era pendidikan yang baru di tengah pandemi ini?
Pengadilan ya. Yang berikutnya adalah.
Ini dia harus telaten.
Tak lupa, bagian penyambung dengan kaki pasien nantinya dibuat dengan bahan kulit agar lebih nyaman digunakan.
Kalau sesuai dengan aturan konstitusi.
Sudah gugur si Soviet Union.
Iya. Karena Sumatera Barat itu.
Ada faktor perang dingin, Soviet melawan Amerika Serikat yang mengubah juga konstelasi hubungan antar.
Mungkin ya salah satunya ya.
Dari arah Cirebon menuju Jakarta misalnya.
Anjing. Temennya sholat di masjid sektor 7.
Ya lupa lah, segitulah pokoknya.
Potensi kerugian negara sebesar 300 miliar rupiah.
Adalah quality dari siswanya.
Jadi di situ kita menandakan bahwa ini adalah salah satu simbol di Rammang-Rammang ada kehidupan.
Yang melibatkan loncat-loncat, yang melibatkan pembebanan di sendinya, lututnya, supaya apa?
Mungkin yang menarik adalah seperti saya katakan tadi.
Gitu sih. Oke. Jadi sini tuh ngebuka link buat kita buat main di pro atau enggak main di college.
Ini yang sepertinya saya belum melihat di debat pertama.
Ya kalau dari gue pribadi sebenarnya.
Awalnya ketika kita open pintu untuk warga masyarakat yang mau berlatih.
Dari seluruh pasar pemainnya itu negatif.
Ketika belajar forensik ini,
Perjalanan dari Sinaksak menuju Dolok Merawan ini sepanjang 20,4 km.
Mungkin tukang siomay ada kayaknya, Bu.
Atau maksimal 1 tahun. Ah, nih 8.
Meski telah selesai dikerjakan lebih dari 90%, petugas berharap ruas jalan tol Dolok Merawan Sinaksak digunakan pengendara dengan batas kecepatan sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan.
Berupa papan plastik daur ulang yang laris dibeli konsumen.
Harus dibatasi maksimal asupan cairannya dulu.
Yang melintas ruang udara Jakarta.
Suara besi yang beradu dengan palu jamak terdengar setiap hari.
Akibatnya ya cuma sekedar kayak orang.
Jadi kita udah dengar ada rumor-rumor gitu ya bahwa
Syahrul Yasin Limpo disampaikan pemanggilan hari ini sudah sebagai tersangka begitu.
Kita punya pertanyaan cepat buat Bang Andre.
Nah, dari Menpora itu pernah saya dipanggil ASG pas SMA kan.
Nggak include waktu ITHB final lawan UPH di Surabaya itu nggak ikut ya?
Salah satunya yang saya coba nih, ada urat.
Kadang-kadang yang kita jangan, kadang-kadang bukan atletnya gitu.
Tetap di Newscast.
Jadi ketika anak tidak mendapatkan dukungan atau stimulasi dari ayah biologis.
Target kita 1990 sampai 2400.
Dia nggak pernah marahin saya secara personal karena sikap saya atau apa, enggak gitu.
Kali ini disuarakan oleh Dewan Pers yang menilai ada sejumlah pasal di RKUHP.
Biasanya orang Spanyol menikmatinya langsung dari patella bersama-sama sebagai menu utama.
Albi, selamat pagi. Bagaimana Albi kondisi lintasan, cuaca, dan juga pengamanan di sirkuit Mandalika?
Gara gara Piala Menpora dulu di kota saya.
Kedai soto yang berlokasi di kawasan Ciputat Raya, Jakarta Selatan ini.
Ya, kalau pemasangan iklan itu saya terima.
Bahkan banyak pembeli yang datang dari luar kota Medan.
Bapak-bapak, saya izin ikutan ya.
Di Petirtaan Jolotundo, namun hanya dari kadar pH atau tingkat keasaman.
Di daerah Sunter juga deket gitu loh.
Kesabaran dan ketekunan menjadi kunci untuk membuat kue keranjang.
Atau barangkali kepentingan UMKM yang mesti kita bawa ke dunia internasional.
Kita lihat seminggu ke depan seperti apa.
Saya juga yakin sekali bahwa pilihan ini.
Kalau case by case mungkin situasi yang sama juga dialami oleh partai lain.
Saya adalah peracik nama di Astu Namisae.
Selain menggunakan arang untuk memasak, proses memasaknya pun terbilang unik.
Kemudian yang kedua terkait dengan kasus COVID.
Ini tapi kita bergeser lah langsung ke tim selanjutnya ya. Next.
Kalau dari perjalanan kemarin sih.
Buat adik-adiknya di yang sekarang lagi.
Kita tahu food estate ini kan salah satu wilayah yang selama ini menjadi kaitan kerjaan yang kemudian dikaitkan dengan Menhan.
Sekali lagi ini adalah legasi Jokowi.
Ya, kalau kita lihat indeks hari Jumat ada perlawanan gitu ya.
Penyelidikan ini telah menerima lebih dari 600 pengajuan dari konsumen di seluruh Australia.
Nah, oleh kepabeanan di Cina bisa jadi material yang tadi saya sebut sebagai biji nikel, biji besi tersebut di Cina itu dicatatkan sebagai biji nikel.
Jadi ini salah satu amunisi baru bagi para guru juga untuk meyakinkan bahwa.
Ini kamu tingginya berapa, 2 meter ya?
Alhamdulillah, harus sehat dong, harus sehat.
Tapi lama-kelamaan ketika saya turun mau pulang mau berangkat tuh denger.

Dari sudut pandang itu gitu kalau saya. Nah, berarti
Sistem keuangan terbuka gitu ya.
Mobil pribadi menjadi pilihan transportasi favorit bagi 22,9 juta pemudik.
Untuk menyusuri kawasan Rammang-Rammang ini harus menggunakan perahu. Di sebelah kiri saya ini sudah banyak perahu, di sini bisa disewakan.
Soalnya kemarin aja kan waktu KD aja sebenarnya ke Golden State kan nggak ada yang nyangka juga.
Jadi Coach Rajko juga nggak begitu berani buat mainin Widi kayaknya kalau menurut.
Bawa Hang Tuah ke semifinal hampir ngalahin SM.
Paket lengkap. Ya, Bapak Daniel kan sudah ketahuan di Instagramnya Bali. Nah, itu tuh. Udah ke gap sama.
Untuk mengantisipasi kekurangan stok tabung oksigen medis berbentuk gas,
Jadi kalau misalnya tidak ada durian Ucok, itu mereka tidak akan berjualan.
Dusun Glogok 800 jiwa.
Pustu ini sudah berusia sekitar 15 tahun dan 2 tahun terakhir ini sudah tidak digunakan karena kondisinya yang tidak memungkinkan.
Tidak hanya akan ada konflik secara antara Hamas dengan grupnya Netanyahu.
Karena kopi begini nih biasanya yang dirasakan yang coba orang dewasa.
Belum kali ya untuk nge-lead sebuah tim gitu.
Ada beberapa banyak pertimbangan yang, nah kalau misalkan itu dikembalikan ke sistem.
Biasanya dalam sehari bisa memasak 6 kali.
Beralih ke pencarian mie viral kedua.
Sesudah era reformasi sampai saat ini. Terima kasih, semoga menjadi
Eka, yang saya mau tanyain.
Nah, kalau yang satu ini ada kucing-kucing lucu.
Kalau dari sisi Putri sendiri, coach.
Kayaknya bakal 200 orang kita diskusi bareng ya.
Kita juga mendesak untuk pasal-pasal tersebut ya dihapuskan ya.
Orang tua wajib mengawasi anak saat berenang di pantai ini.
Jadi datang duluan, ya udah nganggur 2 jam dulu baru mulai latihan.
Pada pemilu sebelumnya ini ada 2,08 juta.
Dengan kawan-kawan dengar, sehingga akhirnya kita mengenergize mereka untuk bisa memberikan yang terbaik dari versi diri mereka.
Yang jelas aromanya jadi wangi.
Karena kan kita tahu bahwa kondisi pandemi belum sepenuhnya terkendali.
Perkataan dari si J.R. Smith.
Atau kayak Daniel Wenas pacarin.
Ini oke, jadi memang kita nggak bisa melihat case by case ya.
Karena kan lebarannya jatuhnya di hari Rabu dan Kamis ya.
Ya adalah satu kritik yang disampaikan oleh Anies, yang satu kritik yang disampaikan oleh Ganjar Pranowo.
Dan sambil jalan nanti bertahap dilakukan perubahan.
Berapa game gitu dia double double.
Dan stigma masyarakat yang menyerang mental mereka.
Paling tinggi, paling kurus. Berarti lu dikasih latihannya latihan center gak?
Nggak ketara kan, soalnya dikira anak SMA atau nggak SMP.
Nah, ini yang saya melihatnya tidak ketemu.
Pokoknya ini sekarang tahun ke-3 main di pro.
Namun, penggunaan energi terbarukan harus tetap diperhitungkan dalam pemanfaatannya.

Kalau Ibaka kan sebenarnya udah menuju menuju keusangan ya.
Belum ada 2 tahun kan, jadi pemainnya masih rata-rata restricted free agent.
Sebenarnya Federal Reserve itu memang masih memerlukan kenaikan tingkat suku bunga untuk mengendalikan inflasi.
Nah, 2014 itulah kemudian kita bekerja sama.
Makanya nih gue sih berharap mereka harus ini sih, harus step up lah, harus buktiin lah kalau dia masih.
Nah, gambar ini juga kita bisa definisikan bahwa orang-orang tua kita masa purba itu, ini rumahnya di sini.
Jadi tuh Mike lagi pengen-pengennya kayaknya sih, makanya dia.
Yang kedua aku sisihkan untuk tabungan.
Nah, lu balik lagi nih ke Impact nih.
Samakan porsinya sama kayak pertandingan.
Jadi kalau misalnya cerita singkat soal karir gue kali ya.
Ini merupakan yang tertinggi kedua di dunia setelah patung Yesus.
Dengan netizen kita yang barbar abis, yang uncontrol banget anjir. Iya, Dan mereka seneng juga Brandon.
Kawasan Mandalika pada kali ini terlihat lebih sepi karena memang pihak dari Pemprov Nusa Tenggara Barat ini mengatakan fokus ini terbagi antara Pulau Lombok dan juga Pulau Bali.
Tapi kalau ngomongin olahraga ini kan juga banyak mitos-mitos ya gue ya.
X 24 jam. Jadi yang pertama.
Perbasi gitu kan akhirnya bisa terwujud juga.
Dan dia bisa berjalan, bisa bekerja.
Sama yang pasti juga tahu, gue dilatih juga sama Julissa. Oh iya, tahu, tahu, tahu.
Jadi ketika dipadukan dengan daging bebek yang lembut ini,
Dan sering kali virus telah menginfeksi hewan 4 hari sebelum hewan memunculkan gejala klinis.
Kalau dihubungkan dengan air sama sumber mata air, kita harus mengendalikan diri.
Dan sangat bisa menghambat Anda mencapai sejahtera pada saat Anda berani mengambil kewajiban.
Jualannya pagi, nggak nyampe malam.
Mereka menghadapi tim yang nomor satu di dunia.
Jadi lu tau ini gak sih ada waktu itu.
Berikutnya, adanya sebuah tajuk berita yang menonjol tahun ini mengenai kekhawatiran siapa saja yang dapat mengakses dana asuransi disabilitas nasional.
Sira dan kawan-kawan tuli di Kaleb memiliki mimpi mewujudkan kesetaraan bagi semua.
Selain itu, pada Lebaran tahun ini diprediksi moda angkutan darat.
chuan loren nih sih gua kayaknya kenapa karena gua berasa chuhan loren cuman nya tidak tepat dari itu
Dan kalau masalah ini, masalah asing sama lokal kan sebenarnya lagu lama ya.
Lama-lama jadi kayak, oh yaudah dia marah marah jadi buat kayak masukan ke saya aja gitu.
Tandanya adalah dengan dua jari ini yang diketuk.
Bahannya kalau ketan sendiri itu dari beras ketan.
Ketiga, tahun kedua, tahun ketiga nggak mau main BUMN.
Habis itu kita ada yang sekolah, ada yang istirahat.
Tentang penanaman ideologi sebagai sesuatu penegak tonggak sebagai kekuatan.
Selain itu, jangan lupa untuk ziarah ke Jabal Uhud.
Sehingga negara bisa meminta maaf kepada para korban.
Yang terpenting adalah Anda pastikan dulu bentuk truknya.
Soalnya kan Setapak baru apa namanya kemarin kan mundur ya kalau nggak salah ya.
Gila sih Pras, Kaleb, Abraham.
Meski aksi para pemain debus terbilang menyeramkan, namun bagi warga, atraksi debus adalah permainan yang menghibur.
Mengingat Pak Prabowo ini adalah menahan saat ini.
Sehingga siswa betul betul menyadari dan melaksanakan secara disiplin tentang protokol kesehatan.
Saya akan ajak Anda untuk mengetahui cara pengolahannya dan juga merasakan keunikan nasi paella khas Spanyol.
Berarti sebelumnya pas di sma itu udah ada ikut klub mana gitu?
Kita balik lagi ke Pacific Caesar.
Dipikir bakar sate.
Dan lain-lain yang tentunya bisa membahayakan para pengguna jalan.
Memilih berjualan ikan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari saat tidak bertani.
Atau yang kedua, itu bisa menggunakan inovasi kami yang terbaru, yaitu
Kemudian jumlah ikannya itu seperti apa.
Sefli berharap pengembang dapat mengembalikan semua uang yang sudah ia bayarkan selama lebih dari 3 tahun.
Ada beberapa kasus ekspor ilegal lainnya, Pak Toha.
Setiap tahun, REI memberhentikan tiga developer dari keanggotaan karena terbukti bersalah.
Terkait food estate yang diproyeksikan sebagai upaya untuk ketahanan pangan.
Karena aku udah nyampe ring ya palanya.
Masyarakat juga bisa akan menerima dan percaya.
Ya, jadi saya kira kan harusnya ada komunikasi yang baik bagaimana kita menyelamatkan ini ya, begitu ya.
Jajanan pasar ini terbuat dari beras ketan.
Dan tentu saja jangan sampai apa.
Mulai dari lantai 5 hingga 17.
Mungkin saya bisa bilang kenaikannya well cuma less than 20% lah istilahnya.
Ini lagi sideways terkoreksi gitu ya.
Memang tugasnya dalam rangka penegakan aturan.
Hal ini telah mendorong Komisioner eSafety Australia, Julie Inman Grant.
Selama tanda titik saja bukan kita yang
Meski demikian, kantor kesehatan Pelabuhan El Tari Kupang.
Di mana kondisi tekanan menunjukkan memang.
Mie padang dan kerupuk padang.
Salah satunya makanan andalan khas Papua, papeda.
Ya, eksploitasi sumber daya pesisir ini kan sudah terjadi sejak lama ya.
Dan tanpa ada pemulihan keamanan.
Ya seharusnya itu bisa mereka pertimbangkan untuk dihapus gitu, Mas.
Kata pertama yang terbersit di benak saya kalau lagi makan nasi bebek di sini itu adalah bumbunya gurih.
Terus ngomong-ngomong basket di sana, gimana perkembangannya sekarang?
Jalan Daendels memang berada di jalur Pansela, namun sebenarnya ada jalur yang berada di sebelah selatan lagi.
Apakah politik, senjata atau yang non kekerasan.
Dengan dosis kedua terjadi penurunan.
Ya, aku kebetulan aku masih ini sih.
Termasuk media-media juga makin selektif kan.
Para pengunjungnya pun datang dari berbagai kota di Jawa Timur dan daerah lainnya.
Away as well. But the Online Safety Act has significant
Pak Haji, itu ada kaki sapi dijual nggak?
Catatan Ditlantas Polda Metro Jaya selama PPKM level 4 dilakukan,
Di mana kecurangan terindikasi terjadi tidak hanya di dana pensiun saja.
Sesuai dengan pasal 299 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan,
Padahal kalau kita lihat rupiah justru kemarin terkoreksi atau melemah 0,38% di 15.
Karena yang kita bahas tadi di awal ada memang ada satu aplikasi ya.
Di antara kesulitan pasien saat ini mencari obat-obatan.
Kita akan bergeser ke isu lain soal mafia minyak goreng yang pekan ini menjadi sorotan setelah Kejaksaan Agung menetapkan sejumlah tersangka termasuk dirjen di Kementerian Perdagangan.
Itu sudah menjadi sebuah kebahagiaan yang luar biasa.
Koko waktu itu udah sempet setim sama siapa kok?
Tapi emang gue setuju juga ya, kalau misalnya defense-nya agak longgar, terutama Prosper ya.
Langsung aja ya. Ini nanti mau ngeband ya Pak Pratik ya, coba. Ya, silakan. Terima kasih banyak Pak.
Pendopo Pura Mangkunegaran, Kota Solo, Jawa Tengah menjadi lokasi resepsi pernikahan pasangan Kaesang Erina.
Cuman waktu itu bajunya ada fotonya aja dia teh.
Dalam Sudut Kota kali ini kita akan bermain bersama ayah di Kampung Dolanan.
Karena pemain-pemain yang diincernya kayak Govinda atau Widi sekalipun.
Di parlemen. Sementara jumlah pekerja
Tetapi setelah 2004 itu praktis iman mereka terhadap statistik sebagai mekanisme saintifik untuk mengukur opini publik itu sudah sangat tinggi.
Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah diperkirakan akan jatuh pada Sabtu 22 April 2000.
Juga yang mengalami lonjakan dalam beberapa hari terakhir juga yang paling tinggi bukan PSI melainkan Gelora.
Akhirnya besok sore saya bawa pulang dah tuh.
IQ basketball itu tinggi gitu loh. Dan.
Butuh waktu sekitar 4 sampai 5 jam membuat lontong khas Padang. Berasnya cepet pecah.
Ya mustahil lah ya kita puasa 24 jam.
Waktunya dicampur dengan gula pasir cair.
Jadi kita berolahraga sesuai dengan kemampuan kita gitu.
Terus dikasih tau Kak Yopi ini pelatihnya Satya Wacana.
Memang tren ada penurunan untuk KPR meskipun mungkin ini masih lebih baik dibandingkan pada waktu situasi pandemi kemarin begitu.
Butuh waktu 1,5 jam untuk mencapai Desa Mekarjaya dari bandara di Ranai.
Namun taburannya sama, yaitu cincangan ayam dengan pilihan ayam asin atau manis.
Seperti waktu itu pernah terjadi di kondisi migas gitu.
Hukum yang sudah dimiliki Indonesia, apakah sudah ada, Pak Edmond? Kalau saya mencatat ini kan BSSN meminta.
Asnawi dia ke mana-mana dikejar dan segala macam.
Kita tetap pertahankan tradisionalnya pakai gula putih, dan tidak pakai pengawet, ya, tidak pakai perasa.
Tidak hanya data inflasi, pergerakan harga emas pun dipengaruhi faktor lain.
Jadi salah satu prospek regenerasi timnas juga ya, Bu ya?
Khusus. Tapi Dengan posisi lu sebagai guard ya, Win ya.
Karena KPK sendiri sampai hari ini belum bisa memastikan asal dari material yang disebut sebagai barang ilegal tersebut.
Bocah yang berusia hampir 10 tahun ini sekolah di siang hari setelah selesai berlatih bulu tangkis selama 2 jam di salah satu klub badminton.
Jangan sekedar untuk motivasi pengurangan biaya operasional.
Namun lebih lanjutnya kita analisis dengan teman-teman di komunitas.
Dengan menonton hampir setiap gamenya.
Bergabung di partai mereka untuk bisa.
Tak dipungkiri membuat energi.
Hal ini disampaikan Gibran secara singkat saat menjawab pertanyaan wartawan di Balai Kota Solo, Rabu siang.
Di Indonesia ini terutama lempeng Indo-Australia, lempeng Eurasia,
Cukup lah sama suasananya, anggapnya beli suasana juga enak.
Turun menurun menjadi kampung ikan asap.
Ataupun obligasi rata-rata sangat terpengaruh oleh.
Mudik ini adalah sebuah semacam ini.
Yang telah mendapat Emergency Use Authorization atau izin pakai.
Oh, 6 bersaudara? Anak keberapa?
Mulai dari mie kecil, mie lebar, hingga karet dengan rasa original, kuah mala, hingga yang favoritnya, chili oil.
Tidak hanya teman-teman tuli, tetapi juga masyarakat yang ingin belajar bahasa isyarat.
Mempublikasi tentang bangunan.
Termasuk terkait dengan kekerasan sperma dan lain sebagainya.
Dari satu pertandingan itu berarti ada tiga kali mereka bertemu tuh berarti.
Dan kalau kita berkaca pada konser-konser Coldplay.
Karena itu bisa di cross check sama siapa pun.
Nah, kalau misalnya ambisi Netanyahu mau selesaikan Hamas,
Yang ini kita harus hindari supaya tidak terjadi.
Berbekal ponsel, Mbah Bejo selalu memantau pesan-pesan yang masuk.
Makanya aku bilang kita sebagai jiwa sportif juga.
Tekanan keuangan yang meningkat dengan pesat membuat mereka sulit fokus untuk mendapatkan pengobatan.
Sejak 2005 silam berinisiatif menjemput anak-anak didiknya menggunakan perahu agar bisa belajar ke sekolah.
Supaya tidak terjadi sakit tadi ya harus perlu olahraga kan.
Baca 5 atau 8.
Meskipun sebagian besar adalah di bulan Desember, Januari.
Pernah ada orca ya? Oh iya, ya.
Itu kalau ngurus tim gitu untuk latihan di sana ribet gak, bro?
Ya kan Pak Mahfud MD meminta bertemu presiden kan.
Yang bertugas di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Tapi nggak ada WA juga ke Mas Ganjar buat ngucapin? Itu seperti apa, Mas? Oh.
Buat patung atau buat kesenian yang lain lah. Yang utama sih buat patung.
Saya pernah tanya kepada wakil sekjen PBSI pada saat divaksin.
Keberadaan sumur resapan ini memang tidak menjamin 100% akan menghilangkan potensi banjir di Jakarta.
Dan mereka tergantung sama penampilan dari Amarta Hang Tuah.
Pengambilan gambar dengan objek makhluk astral pun dinilai.
Jadi semua yang dari overseas gitu yang internasional.
Added to, then we would support any effort from the government.
Setelah tersusun rapi, keranjang ditutup dengan daun pisang.
Sebagian orang tua juga belum berani ya membolehkan anaknya untuk sekolah tatap muka kembali atau kembali ke sekolah gitu.
Apalagi buat kita yang sebagai penggemar timnas ya untuk milih.
Maka dari itu jabatan-jabatan politis.

Untuk itu mari kita hargai setiap makanan yang kita konsumsi.
Saya juga ngerasa nyaman dilatih sama pelatih saya.
Tapi yang gue gak suka tuh itu pemain binaan.
Kendaraan pribadi roda 4 dan juga kendaraan sewa roda 4.
Terutama adalah karena tadi situasinya belum seluruhnya terkendali.
Bagaimana cara kita membuat anggaran supaya anggaran kita ini bisa bertahan satu bulan begitu, Mbak Prita?
Udah rilis nasional juga, jadi
Kalau di Brebes mulainya telur asin sejak kapan, saya belum tahu jelas ya.
Tahun ini.
dan bebek yang seperti ini akan dijual ke pengepul untuk dipotong
Spurs gue malah perpanjang Jakob Poeltl anjing.
A letter in the middle of January.
Setiap tahun, berbagai olimpiade dan perlombaan sains berhasil dimenangkan siswa Aliyah ini.
Jadi ya Udokanya harus pinter sih ngebagi ini di last minute-nya kalau tight game ya. Ya. Iya.
Kaleb itu tuh bisa menjadi harapan untuk teman-teman penyandang disabilitas.
Udah bareng sama Derek Michael.
Menurut saya kalau untuk wisata keluarga sih bagus ya.
Jadi pendapatan kalau boleh tahu sekarang nih pas setelah 8 tahun ya.
Atlet-atletnya juga makmur gitu di sana.
Kemudian karya Anda bisa ditampilkan secara langsung alat scanner.
Itu kan sudah ketahuan.
Aku persentase shoot aku nih makin meningkat setiap bulan.
Nah, bawang goreng ini ikut ditumbuk sampai halus.
Saya pun langsung memesan menu gragot kaki sapi kuah susu karena itu yang katanya favorit.
Karena sebelumnya ketika tahun 2004 dan sebelumnya pemilu ini.
Tuh ini tahun ini kan calon juara kan NSA kan.
Maksudnya gue yakin dengan dia bilang pensiun gitu nggak.
Kerap berwisata ke mal menikmati suasana hari Idul Fitri yang meriah.
Sedangkan penduduk setempat atau OTD itu tidak mampu.
Saya sedang mengajak keponakan saya, siapa namanya, sayang? Anaya. Anaya, umurnya berapa? 6 tahun. 6 tahun. Sedang
Tapi pada akhirnya mereka semua turun gunung.
Kapasitas sesuai dengan SMN Negeri juga sama, sudah mulai diberlakukan semenjak dikeluarkan itu.
Jadi tahu gitu apa yang harus di post, apa yang harus dilakuin kan.
Nes, nanti besok datang datang kita meeting gitu loh.
Saya dan para mama menggunakan endapan sagu yang baru saja ditokok hari ini untuk membuat papeda.
Kemudian apakah kita memang hidup di atas kemampuan finansial.
Terus milih kesan, terus sempet denger cerita-ceritanya senior kan, Ko Jojo gitu.
Tidak pernah libur, go terus, nyari kerang terus.
Dia sembuh karena jasa kita.
vaksin moderna juga relatif aman karena memiliki efek samping yang bisa dikendalikan
Wah, sama ya kayak bajunya Lovia ternyata ya.
Kita masih ingat Israel itu alami kebuntuan politik.
Misalnya bagaimana misalkan akan tuduhan tuduhan Islam radikal, Islam Islam Wahabi.
Gue belum baca lebih gitu di main basket gitu.
Ketika memang ada keluarga di Indonesia yang ingin mengontak dan juga mengalami kesulitan untuk mengontak keluarga mereka.
Ternyata lagi-lagi ada program pemerintah.
Tapi dulu ketemu PSKD itu
Kang, ini yang menjadi pertanyaan besar nih ya.
Yang menyebabkan terjadi sell off pada obligasi ya, terutama US ya.
Salah satu komponen penting dalam industri kendaraan listrik adalah baterai listrik sebagai sumber daya utama kendaraan.
Mulai dari handuk, duvet, dan lain sebagainya untuk semakin kering dan bisa di-serve kepada para tamu.
Ini Prawira nggak ada niatan buat rekrut Yonatan?
Ini hikmah yang sangat luar biasa bisa diambil.
Maka reformasi kepolisian betul-betul harus mengantisipasi ini.
Tapi kalau misalkan untuk pengeringan dari handuknya sendiri memang ada batasan.
Dan tentu saja Palestina melawan ya.

Takut takut tuh maksudnya kayak.
Dan waktu dia di Pertamina, dia sudah berhadapan dengan hal-hal yang koruptif.
Tapi dulu sempet main basket juga enggak?

Namun tidak semua kasus berjalan hingga ke meja hijau.
Atau mungkin yang sudah berlangsung di daerah daerah yang lain.
Enggak, insya Allah dua-duanya. Oh, siap.
Namanya hubungan diplomatik itu ada yang namanya trust.
Daunnya terlebih dahulu telah melalui proses pemanggangan.
Jadi akhirnya kayu-kayu itu kita bikin untuk jendela dan daun jendelanya itu.
Yaitu adalah hari ini adalah Music of the Spear.
They're often the ones that haven't got those extra resources. When a big price
Nah, kalau misalkan di pintu awal kita itu tidak tap misalnya.
Pecinta mie, mana nih suaranya?
Jadi kalau survei pra pemilu.
Cuma yang di SD saya itu cuma dua orang ya.
Kalah, waktu itu kalah.
Di sini ada ribuan kincir angin berwarna-warni nan estetik.
Sementara Sabtu dan Minggu itu akan menjadi puncak.
Bisa diatasi dan yang diciptakan lapangan kerja ini bukan hanya yang informal, tapi juga lapangan kerja formal.
Dari latar belakang budaya dan bahasa yang beragam, Dewan Federation of Ethnic Communities of Australia atau FECCA.
Jadi mereka lagi mondar-mandir terus ekspedisi alat apa barang-barang itu.
Bikin film tentang aku gitu sih.
Gue liat di Aussie kelihatannya lu cukup baik nih transisinya dari center menuju posisi 3 atau posisi 4.
Nah, ini menariknya nih Chen, abis lu lulus Ragunan setelah lu dapet MVP, setelah lu juara lah sama banyak sama timnas senior sama junior gitu, akhirnya lu ini nih, apa, dipanggil Ko Itop nih ya?
Sedikit pun pemberitahuan ke kita.
Terus karena emang gak minat sih, soalnya males aja akunya dari aku main bola. Main bola pengen tuh main bola biasa aja.
Yaitu Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Tenggara.
Terus bisa dilihat ini ada berasnya. Oh, ini di sini.
Yang bertarung ada 4 tim di situ.
Untuk SBS Bahasa Indonesia. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda.
Itu kan nggak bisa menolak juga gitu kan.
Sale pisang adalah penganan khas Kabupaten Lebak.
Ada angin, salah satunya ya shuttlecock itu yang.
Tetapi saat ini rupiah kembali melemah ya.
Dan mengapa sekolah-sekolah seperti ini masih memaksakan untuk mengadakan study tour kalau sudah tidak relevan lagi nih?
Setiap pagi 500 porsi hidangan sarapan ludes diborong pembeli.
Dan setelah penantian panjang, akhirnya kue keranjang yang kami buat matang.
Secara berbisnis jujur, he's always been very clean. Orangnya itu juga saya belajar dari dia. So yeah.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Tom Steiner untuk SBS News.
Dentuman suara upacara, dan umbul-umbul bendera kerajaan.
Saya rasa Presiden kelihatannya belum berkenan dengan mundurnya Pak Mahfud MD.
Pasiennya tidak menunjukkan atau tidak memberikan nomor WhatsApp yang aktif ya agak kesulitan juga untuk dikontak.
Makin lama memang orang-orang yang korban corona mungkin berkurang ya.
Buat nanti sebagai sausnya. Kita ada berries, nah ini main ingredientnya juga salah satunya. Kita bisa potong kurang lebih 4 saja.
Ketika berada di kota Madinah, salah satu tujuan utama jamaah adalah Masjid Nabawi yang berada di belakang saya.
Tapi kami tetap niatnya memang pengen berdoa, pengen merayakan ibadah Natal.
Bareng Michelle, bareng CO, bareng.
Mungkin kan sudah pernah juara dunia.
Cuman kayaknya rame banget sih, jadi banyak yang kepikiran sama kayak saya gitu.
Nah, karena kita juga punya banyak buku,
Tradisi basketnya kuat banget gitu kan.
Kira-kira apa saja permasalahannya? Kita akan bahas sore ini bersama dengan Direktur Eksekutif Migrancare Wahyu Susilo.
Dan jangan ragukan lagi komitmen Pak Prabowo.
Kan kalau IPC itu dari ada batasan.
Dan telah didistribusikan di seluruh wilayah Pulau Jawa dan Bali.
Ini juga ya, maksudnya jadi ajang.
Istilahnya dikasih lah gitu ya ke saya tuh dari teman-teman saya lah gitu kan. Saya.
Ya, biar tau aja gitu yang denger.
Ya waktu itu saya kurang nyaman aja gitu dengan pelatihnya waktu itu.
Wanita pun bisa melakukannya.
Itu dia. Ini buat coba begini aja udah deg-degan duluan sebenarnya.
Nah, kita ngomongin ke untuk orang yang biasa, orang biasa-biasa aja nih dok, non atlet nih.
Ini adalah untuk pensiunan.
Prestasinya mungkin Mas Hari juga lebih tahu lah.
J. Dengan siapa ya, Mbak?
Sore ini kita akan membahasnya dengan Wasekjen DPP Partai Solidaritas Indonesia, Dedek Prayudi, dan peneliti CSIS Arya Fernandes.
Seporsi lontong padang gula pakis atau gulai nangka dipatok Rp12.000.
Habis itu ada coach dari Bandung.
Bilain kan sudah bilang.
Kita berdua masuk lewat jalur prestasi.
Hari Jumat menguat, akumulasi beli di 8.700 sampai.
Pokoknya asal kalau menang kasih dia gitu aja gitu aja.
Begitu ya Mas ya, kita tahu kalau Demokrat itu condong atau memberikan dukungannya untuk Prabowo Subianto juga Gibran.
Yang kemudian dialamatkan kepada PSI bahwa ini karena partainya Pak Jokowi.
Ketika debit air Jati Gede sedang menurun.
Cangkang kerang dengan mudah dapat dibuka.
Seorang anak dari Lombok gitu.
Angkatannya Abo itu ngelawan Koko tuh di klub namanya Tunas.
Kunjungan ke luar negeri lebih banyak, tapi partisipasi pemilih luar negeri itu menurun.
Kegiatannya mana yang menjadi favorit Bapak?
Pendanaan juga telah disisihkan.
Emang seharusnya gitu buat pemain.
Ikut memeriahkan rangkaian acara hari ini.
Proses pembuatan kue keranjang memang cukup memakan waktu yang lama.
Sedangkan untuk makanan ringannya ada brubus.
Gitu, apalagi sekarang kan nggak ada pemain asing kan.
Baik, Mbak Prita, ini banyak sekali yang harus kita tampung ya.
Namun oli telah digunakan secara turun-temurun karena harganya lebih murah. Hah.
Di antara Govinda yang posisi 4 gitu.
Yang juga bertepatan dengan satu hari jelang Hari Raya Lebaran.
Dan yang paling penting, mereka harus mengetahui kondisi sapi yang ditawarkan untuk memikat pembeli yang datang.
Ciri kue keranjang yang telah matang adalah warnanya menjadi merah cerah.
Dan juga dia sebelumnya juga dia adalah anggota partai.
Bismillah, insya Allah kami siap.
Tapi kalau Coach Eman lihat sendiri.
Yang menyebut jika presiden mengajukan cuti harus izin yang bersangkutan sendiri.
Makanan khas pesisir pantai utara Jawa Tengah ini ternyata cocok juga di lidah pengunjung asal daerah lain.
Tapi yang penting harus dibebaskan dulu.
Gue itu udah kenal sama si Jen tuh kayaknya dari SMP gitu.
Pelanggan juga bisa menambahkan topping lainnya.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Itu terpaksa saya jalan itu.
Karena masih ada aturan baru, bukan aturan baru sih sebenarnya, aturan lama.

Ragam permainan bisa menambah wawasan si kecil seperti memancing ikan, bermain busa, mengenal bahan masakan, hingga melukis wajah di kertas transparan.
Oh iya, benar benar benar. Bisa bantu kita juga.
Dan untuk terbang lintas kami juga membuat prosedur-prosedur khusus.
Urutan kedua sekolah lanjutan tingkat atas terbaik di Indonesia.
Walaupun itu kita latihan bentar. Kita.
Ya maksudnya intinya nggak ketemu Indonesia lah.
Dari awal hingga akhir, saya benar-benar dibuat kesulitan untuk bisa menyelesaikan tantangan yang ada.
Pak Jaksa Agung punya komitmen.
Cukup tebalnya kepulan asap di ruang ICU menyebabkan petugas medis serta keluarga melakukan evakuasi terhadap pasien.
Lalu bagaimana dia bisa mengoptimalkan, menguatkan sumber daya yang ada dia.
Jadi bencana hidrometeorologi ini dampak ikutannya banyak.
Tangan saya perlahan mulai terasa kram akibat terlalu lama mengaduk.
Nggak sekedar kita bisa mengerti bagaimana teknik kamera.
Tapi yang perlu kita lihat juga adalah menurut saya.
Itu aku masuk ke Semarang seleksi dulu.
Akhirnya gue pergi bareng ke sana sama si Jen.
Mau nggak mau akademi Koko bisa dibilang.
Yang mana kemudian semua orang bisa tergabung secara lebih mudah dan lebih aman sebenarnya.
Tuhan malah berkatin Koko tuh yang benar-benar melimpah gitu loh.
Gue juga nggak begitu tahu sih ini siapa Christian Wood. Gue baru main 2K.
Enggak, itu best friend aja itu.
Tiap kali saya datang ke sekolah pasti lagi main basket.
Jadi itu yang terakhir ya, setelah sarana jalan keluar lain tidak ada lagi.
Dibutuhkan kerjasama semua pihak.
Itu pertama kalinya dalam sejarah komunitas Muslim di Norwegia.
Kalau di Bandung agak lebay sih menurut gue.
Setelah 60 hari dan setelah menetas,
Ya, saya kira bagus ya stressing soal bagaimana Indonesia itu berpartisipasi dalam kancah global dan internasional menjadi penting, Mas.
Kalau dulu kita kan udah langsung.
Di padang savana, Sumba juga memiliki ribuan hektar lahan pertanian.
Ya paling pendek aja si Dandi doang waktu itu ya.
Dr. Adele Murdolo mengatakan sangat gembira.
Bahasa Pak SB itu kan chaos politik.
Atau mungkin ketika ada pressure.
Psikologi politiknya Pak Mahfud itu sendiri.
Warga Dukuh Kalipondok membuktikan.
Ya mau nggak mau harus step up.
Ya, kalau unek-unek kan.
Menggunakan kereta kuda dengan menyusuri Jalan Slamet Riyadi Solo.
Setelah kami selesai rawat, berarti mereka lukanya akan parah lagi.
Di dalam ada proses sebelumnya.
Bisa saja menggunakan bebek jenis lain.
Yaitu menghabisi Hamas sampai ke akar-akarnya itu tadi.
Dan IMF juga menegaskan prospek ekonomi global gelap gulita, mengingat guncangan yang disebabkan oleh pandemi COVID-19, perang antara Rusia dan Ukraina, hingga bencana iklim di semua benua.
Pengalaman saya yang makan telur.
Dan 3 orang polio.
Sekali lagi terima kasih atas waktunya untuk wawancara bersama kami dari SBS.
Ya, besok serentak karena ada presiden, wapres, DPR, kepala daerah semua serentak.
Tadi kita dari dunia warna-warni, sekarang kita ada di 2D Coffee and Tea di kawasan PIK.
Ada juga pusat gempanya berada di antara bidang pergeseran lempeng dan ada juga yang berada di dalam lempeng yang tertumbuh.
Menghentikan kendaraan yang bandel seperti ini.
Penonton ini? Ini sih, ini dari artikel yang gue baca ya.
Do something yang relevant, do something yang
Tempat kerjanya. Saya bagian pertanian dan juga bagian perikanan.
Tim baru yang asal-asalan sih.
Soalnya kayaknya model-model ya model-model.
Ini nih minuman yang kalau dicampur dengan telur mentah mungkin buat sebagian orang.
Di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Meski citranya mistis, kemenyan ternyata dapat menambah cita rasa masakan.
Tetapi perlu makanan tambahan berupa potongan ikan.
Padahal hewan ini sangat familiar sama kita. Tinggal.
Jordan kan bisa drive nya kenceng juga.
Singkong dimasukkan ke dalam karung untuk dicuci.
Lebih enjoy gitu ya, bisa lebih.
Kelly Oubre, Rashad Vaughn tuh Milwaukee Bucks, satu lagi gue lupa.
Tentu hal ini harus dikesampingkan dengan mengedepankan rekam jejak dan integritas.
Diharuskan untuk mendapatkan pendidikan yang layak.
Lantas amankah tenaga kesehatan yang telah mendapat dua kali suntikan vaksin jenis Sinovac?
Si Donovan pun kenanya pas conference bukan di lagi.
Cocok bagi Anda yang ingin berburu spot untuk berfoto.
Mayoritas pengunjung adalah keluarga muda yang ingin mengajak buah hatinya.
Besinya kan tadi didinginin biar bisa kita patahin.
Banyak yang betul melamun itu.
Walaupun ini masih panjang ya jalannya gitu.
Ia telah menjadi pegiat selam selama 43 tahun.
Ini yang sepertinya akan menjadi catatan penting besok dalam debat.
Mungkin Yuda lebih gede peluangnya untuk masuk karena.
Kita tidak tahu karena hasil riset dari kami bersama dengan Yayasan TIFA.
Iya udah gede gitu aja si Vincent kelihatan kecil gitu. Di belakang.
Louvre kan, Saven Goodman kan.
Cuma dokternya bilang harus dioperasi karena darah hitamnya di dalam.
Jadi saya itu juga tadi sih konflik tadi dalam hati saya.
Menyangkut dengan uang.
Terkait dengan membantu memberikan IMB sementara untuk tempat tinggal rakyat.
Kasih ke saudara-saudara, udah baru datang nih THR.
Apa basicnya apa, latar belakangnya apa.
Apa nih gua nggak perhatiin. Coba.
Ataupun juga dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Ya, jadi saya juga kemarin bikin postingan tuh gitu.
Mengukus menggunakan kayu juga akan menambah aroma khas bakaran pada kue keranjang.
Dibangun pada tahun 2015, kawasan ini menjadi wisata religi yang didatangi wisatawan lintas agama.
Jadi dia pelatih organized basketball pertama gue.
Sehingga tidak akan mau cawe-cawe dalam hal ini.
Ya kita sebagai orang tua hanya bisa mendukung dan mendukung, udah itu aja.
Dan kebetulan juga karena kita punya kayu-kayu bekas yang kita punya.
Nah, itu kita perlu cek datanya.
Ada yang batang lidinya 10 ditulisnya 8 dan lain-lain.
Dipotong sedemikian rupa, kecil, kecil, kecil, kecil, lalu akan dijadikan arit atau jadi pisau. Profesi pandai besi atau pandai wesi sudah dikenal sejak zaman dulu.
Karena kalau tidak salah ada value untuk menghormati orang.
Jangan sampai kita hanya mengirimkan nyawa dari para prajurit kita gitu.
Policy yang diterapkan oleh Kemenpora adalah ini diutamakan yang akan berangkat ke luar negeri dalam waktu pendek ini.
Sehari-hari saya tinggal di Sleman, Yogyakarta.
Di umur 10, 12, 14 itu lebih kayak masalah apa ya?
Jadi dianya berminat tapi sekolahnya tidak cukup menyediakan guru.
Oh, taraf lu itu ya harus ngalahin gue.
Sangat bangga karena sebelum-sebelumnya kita tahu kan di Sulawesi Utara.
Meski memiliki manfaat untuk kesehatan tulang, paparan sinar UV berlebih.
Ini cukup bahaya sekali nih Mbak Ike, gimana?
Ya, genggam di pinggang, tunggu kemari, digenggam. Nah, di sini. Tahan di sini, jangan naik ke atas nanti.
Mereka mengatakan, oh di kementerian kami, kami punya peraturan yang mengatur di sektor kami untuk terkait isu PDP.
Kedainya tak pernah sepi pembeli sejak buka jam 9 pagi hingga 5 sore.
Ya, kita melakukan evaluasi ya terhadap kinerja dari DPR RI yang terpilih melalui Jakarta 2, Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, dan
Iya, pusing juga abisnya kan teman lain.
Agar kue betul-betul matang sempurna. Masih panjang perjalanan. Kalau dari rata-rata 12
Menurut saya kalau misalnya saat itu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kalau menurut gua dari sisi Bumi Borneo mereka udah nggak ada beban, walaupun mereka juga pengen ya lolos playoff ya.
Kemudian mungkin dia menanamkan juga di suatu pendanaan fintech lending.
Atau berani untuk berkomentar pedas untuk kasus kasus.
Industri perhotelan dan restoran berkonsep ramah lingkungan.
Selalu ikuti arahan petugas untuk keselamatan bersama.
Lu harus ada rehab lagi, penguatan segala macam.
Aduh. Oh iya, tahu tahu tahu tahu. Phoenix Suns sekarang.
Dan naik turun itu tidak akan bergeser di angka 1%.
Ini merupakan proses pembuatan dari jajanan tradisional Indonesia bernama Putu Belanda.
Dia punya passion di kopi. Kopi.
Keempat tiang ini berdiri di permukaan pondasi dari batu alam jenis monolit.
Kalau sudah dingin, saatnya putu Belanda ini dibuat lebih cantik dengan kemasannya.
Seperti ini lebih tua ya. Kalau ini kurang. Nanti di penyusutan salenya lebih menyusut, lebih banyak.
Di balik suksesnya pembangunan jalan tol sepanjang 61,6 km ini,
Iya, karena kita tetap di rumah aja ya.
Meskipun tadi langkahnya sebenarnya tepatnya ke Qatar dan juga Jordania, Butia.
Sebenarnya berat untuk mencapainya.
Nah, jadi tidak hanya siswa SMK saja.
Dan aku juga crafter, jadi semangat DIY itu membara gitu.

Karena ikan ini merupakan bangsa ikan berkumis atau Siluriformes,
Kafe ini adalah satu dari sekian banyak kafe yang ada di atas bukit-bukit karst di sini.
Ancol di kisaran 30 sampai dengan 50 cm.
Dan mungkin lu udah ada beberapa nama sih tadi ya.
Bubble-nya udah selesai ya. Dan masih lama juga bubble keduanya ya. Benar, benar, benar. Ini berarti kedua.
Termasuk juga segala hal yang itu harus dilaksanakan di sekolah.
Tantangannya ini yang abrasinya ini, ombak, baru kedua ancamannya orang lewat, baru ketiga ya biawak.
Oleh karena itu KBRI Tokyo, KJRI Osaka menghimbau.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Siti telah dijemput dan berada di shelter milik KBRI di Riyadh.
Kalau mau ke pantai ada tiga misalkan.
Waktu itu. Itu Panasia kalau dibilang lagi baru mau cuci gudang tuh waktu itu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kalau gue terus terang bukan diskriminasi.
Tetap mencurahkan cahaya masuk ke dalam rumah.
Ko berarti sebelum jadi di karir di kepelatihan.
Setiap fotografer harus memiliki keunikan dalam karyanya.
Lu kepilih ke DBL Camp di 2018 berarti.
Jadi bersama dengan guru besar yang lain kemarin ikut bersuara soal kemerosotan demokrasi itu ya.
Mereka berbau mistis dan kerap dihindari orang.
Tapi juga pada sektor-sektor yang lain yang lebih padat karya, yang lebih dekat juga dengan skill kebanyakan masyarakat kita.
Bisa memproduksi satu konten? Apakah ada target waktunya, misalnya seminggu itu harus berapa konten yang dibuat?
Jangan pernah jatuh terpuruk dalam keadaan dan putus asa untuk mengangkat harga diri.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dipakai juga sebagai transaksi.
Jalan, jadi emang dia agak susah gitu ya buat.
Easy run-nya dia, easy run-nya dia loh dong. Betul, iya, Perlu digaris bawahin tuh ya.
Mestinya sekarang fokusnya untuk sebesar-besar kesejahteraan rakyat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Udah dicacah. Jadi selada ini nggak cuman buat salad aja, tapi bisa banyak kreasi masakan lainnya. Kita
Kayak ke Temi juga tadinya gue mau lakuin hal yang sama.
Jadi kan kita juga butuh ya hidangan yang bisa menyegarkan tenggorokan kita.
Dan gue bukan bilang Perbasi itu selalu salah.
Sebelum kita masuk ke bilik TPS, kita harus ngecek nih satu-satu apakah ini masih belum dicoblos ya, karena ada beberapa kejadian yang kemudian sudah tercoblos.
Umat Hindu, Petirtaan Jolotundo juga digunakan sebagai tempat upacara melasti.
Ya, makasih Mas. Jadi begini, BPBD DKI Jakarta kan kami terus terkoneksi ya.
Terima kasih bergabung bersama kami Direktur Perlindungan WNI Kemlu RI Judha Nugraha.
Udah jauh dari layak lah, jauh dari atas rata-rata lah Valentinus Wongso itu.
Kesan paling positif buat Mas Hari apa nih?
Yang pertama itu bingung penduduk itu.
Pemerintah kemudian melakukan sejumlah tracing dan menemukan adanya infeksi serupa di kawasan Aceh Tamiang.
Mungkin ada orang yang justru arah sebaliknya gitu, arah balik.
Varian apa lagi dari kacamata Anda? Bagaimana terkait mutasi baru virus ini?
Kita akan mengawal bersama hasil penghitungan suara rekapitulasi sampai nanti selesai di KPU.
Apa? SMA atau kuliahan?
Ya kan karena cedera atau masalah kesehatan itu timbul ketika bebannya melebihi dari kapasitasnya.
Bahwa saya harus didampingin sama fisioterapisnya, saya juga harus bekerja sama sama pelatih fisiknya nanti.
Menang, apa pun di drop yang penting buat cucu-cucu. Nomor satu cucu-cucu. Oke. Kemarin baru aja tiba-tiba pergi sendiri hanya karena kangen.
Tahun ini dia akan mulai berpuasa.
Yang ajarin Bapak emang mau Pak Prabowo nih jadi presiden gitu. Iya, kayaknya Coba.
Ya, ini dia sawo raksasa yang bernama asli Mamey Sapote.
Dan rumah sakit bisa bisanya dia bilang.
Yang dikenal juga dengan sebutan ketela pohon.
Pihak Jasa Marga menyediakan ruang ICU mini.
Kota Medan terkenal akan penjual durian yang buka sepanjang tahun dan tidak mengenal musim.
Kripto produk tertentu berada pada level tertentu.
Gak ada kata telat lah untuk memulai olahraga.
Terhadap petahana yang terpilih melalui dapil ini, sebagian besar sama sekali tidak mengartikulasikan kepentingan dan aspirasi pekerja migran.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk. Hari ini
Pernah kondisi di mana Jakarta aman tentram.
Karena sempat diharuskan bagi yang masih vaksin belum booster diwajibkan untuk antigen atau PCR.
Kami kan nelayan kan nggak mampu untuk membeli oksigen.
Kalaupun misalkan akan ditentukan dan lagi sistem pemilu ini sebenarnya kan.
TC menurut gue gitu loh. TC itu tapi bukan.
Pada waktu saya memperlihatkan etik kerja saya benar, saya datang on time, saya kerja baik, saya kerja keras.
masakan khen misal dan menikmati bahan terbaik
Jadi kalau udah janji waktu segini, ya jangan telat.
Tapi sudah di booking orang.
Saat ini semua syarat sudah seragam untuk seluruh daerah.
Menurut gue si dari.
Ini kalau kita lihat selama sepekan itu menguat 34,7%.
Pers terkait dugaan korupsi dana pensiun BUMN yang dilaporkan oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
KBNPB yang baru, saya akan melanjutkan jurus-jurus.
Nggak ada gangguan dari turis lain.
Lingkaran merah dibalut warna ungu memunculkan pemandangan seperti matahari tenggelam.
Pemain-pemain kita juga nyebar ke dunia, ke tempat negara-negara lain juga ya.
Saya ingin mendiskusikan fenomena menarik ini dengan Ketua Ikatan Wartawan Online Provinsi Lampung,
Ada bagian-bagian tersembunyi dagingnya.
Ini pasti Mas Hari bilang, aduh pertanyaan ini lagi.
Sejak dari permintaan kita banyak negara ya.
Maka jumlah badak di Suaka Rhino Sumatera Taman Nasional Way Kambas.
Sampai nanti pas diangkat itu.
Jangan tiba-tiba langsung diurut atau apa dan segala macam gitu. Itu yang penting sih gitu.
Kenaikan harga beras, telur, daging ayam, dan sejumlah bahan pokok lainnya berkontribusi pada melesatnya inflasi bahan pangan bergejolak atau volatile food per Februari 2022.
Ya, saya tidak yakin kalau listrik anu air itu dibuat listrik itu.
Jauh sebelum matahari menyapa langit Jakarta,
Punya tingkat kesulitan tersendiri. Bagi kita tuh di balancing. Kita banyak banget dimarahin.
Enggak, ini kalau misalnya emang ratingnya bagus di ini, kita ajak Reja.
Karena udah banyak playmaker juga kan di timnya kan.
Secara materi kekuatan kan jelas berbeda ya.
Ya tergantung juga sih, kayaknya tergantung manajemen juga sih.
Gue shout out ke Agassi ya. Agassi.
Bagaimana bisa menghadirkan subculture yang baik itu tadi.
Situs selam Soputa memiliki topografi mini wall dan deep slope.
Anda melihat bagaimana minat orang-orang Australia dalam belajar bahasa Indonesia?
Teripang yang sudah dibersihkan langsung direbus hingga matang dengan air laut untuk menjaga kualitas teripang.
Nah, itu saya yakin akan mendongkrak pasar kendaraan elektrifikasi di Indonesia.
Misalnya platform bisa saja memblokir.
Mereka tetap bekerja keras di tengah kekeringan dan tuntutan hidup yang semakin besar.
Ya udah kita ngerti aja kalau misalnya memang seharian sampai nggak dikontak.
Dan dia nggak terlihat dia merespon pun dengan hal yang juga mengancam ya.
Kan nggak masuk akal gitu.
Makanya kalau orang asli Makassar, kalau bukan mie yang ini pasti tahu.
Sekitar 120-an lah.

Atau jangan-jangan kurang tepat pihak yang duduk di dalam hal itu.
Tadi kan Mas Burhan bilang ada beberapa mungkin surveyor yang cooking the numbers.
Kita akan lihat bagaimana perkembangan selanjutnya.
Yang udah pasti sih kemarin kan yang gue.
Ya, fried carrot cake khas Singapura ini berbahan utama lobak dan tepung beras.
Kalau untuk masalah pemenuhan kebutuhan garam.
Sebatas bagi ya wilayahnya Palestina.
Orangnya diberi kesempatan gitu ya.
Karena ombak yang cukup besar.
Emang suaranya mungkin agak beda, agak putus-putus mungkin kalau misalkan didengar ya.
Seperti ada daerah-daerah yang berpotensi longsor ya.
Dari mulai kostumnya, terus kemudian dari mulai foto-fotonya.
Langsung kita parut, kita peres sendiri tanpa campuran susu.
Semakin banyak digunakan oleh penderita diabetes tipe 1.
Ini hanya persoalan pencatatan yang berbeda karena klasifikasi yang berbeda.
Diproduksi oleh para penyandang disabilitas ini.
Ya, ini rasanya macam-macam ya.
Mahasiswa menanggapi semuanya itu.
Sifatnya open identity. Bisa menerima.
Dan bagaimana merawat seni budaya agar tak tergerus zaman.
Ya wajar ya, gue ngeliat di artikel-artikel DBL tuh kayaknya.
Artis gitu kan jadi sekarang ikutan ya kan.
Sebenarnya gini, kalau workout tuh gak lama dia tuh.
Banyak orang yang nanya juga ke Instagram kita ya, Chan.
Itu di sekelilingnya itu ada komponen-komponen.
Tapi kan mungkin masih saja ada masyarakat yang merasa jika datang lebih awal.
Karena ada sedikit berbiji-bijian, ternyata tidak.
Makanya itu saya bertanya.
Mungkin ya pelatihnya seleranya sama Yuda gitu kan.
Jadi tadi kesulitan untuk supaya menciptakan sekolah yang aman.
Sisanya 5-nya dari divisi putih.
Tergantung apa yang masalah yang dihadapi.
Silahkan masuk ke Prapon.
Brand ambassador dari luar negeri tuh King Handles.

Gue ngeliat emang gue juga sebagai rakyat Indonesia. Kan iya.
Dapat memberikan kepastian hukum bagi produsen dan pengusaha.
Apa Coach Gibi.
Bubur hangat yang lembut dengan kuah kaldu gurih.
Dan waktu di Impact jersey gue tuh 24. 8, iya.
Baik, ini tadi Anda menyebut ini secara penampakan berbeda begitu ya Pak Toha.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tapi sebenarnya kalau ngomongin warteg, kali ini saya punya rekomendasi warteg legendaris yang didatangin sama orang-orang terkenal.
Minimal yang di media, yang tampak di permukaan kita nggak melihat itu.
Dampak ekonominya setiap tahun, Bapak Presiden, sebesar 5,6 billion US dollar dari total investasi 9,8 billion.
Artinya di sini pemerintah harus melihat dampak kepada kemiskinan masyarakat kita ini jangan sampai melonjak naik.
Karya dari disabilitas, karya untuk disabilitas.
Kepala Dinas Kebakaran Kota Bandung menyebutkan hingga kini pihaknya masih belum mengetahui penyebab pasti peristiwa kebakaran.
Ada yang paling ngejutin sih. Apa? Klay Thompson.
Supaya nanti ketika dihaluskan dia udah lebih enak.
Mendengarkan seperti apa pandangan kita gitu kan.
Itu kan bagus ya, artinya ketika dia.
Buat halayak, buat ya lu jaga diri lu lah baik-baik.
Karena mereka juga harusnya dapat kompensasi karena menjaga kekal seperti itu.
Lanjut kita buat kuah gulainya.
Ya kan di timnas elit muda nggak ada LeBron anjing.
Box pun terangkat naik hingga ke ketinggian 16 meter.
Kalau kemudian kita bandingkan lagi antara DeFi dan CeFi ya.
Yang para pelaku dan korbannya masih.
Takutnya kan frustasi dalam dirinya sendiri.
Harus dipenuhi dari garam produksi dalam negeri oleh petambak garam dan badan usaha.
Setelah itu kita buang ke kiri. Setelah
Saya sih memang selama ini belum pernah terjadi apa-apa.
Dia ya. Kalau dia kan dia lari pace 6 atau pace 5 itu mungkin heart rate-nya.
Jadi sama juga pilot ini sesuaikan.
Visi misi sudah diupload di webnya KPU.
Karena partai-partai politik kemarin ketika mendaftarkan calon anggota legislatifnya menggunakan asumsi sistem pemilu terbuka.
Nah, di sini menawarkan video mapping berupa dengan berbagai tema.
Kita pakai sepatu sepatu yang udah lama, yang mungkin udah solnya udah jelek dan segala macam, pasti berisiko cedera.
Makanya itu kurang kasih motivasi, kurang dioles-oles.
Maksudnya kalau kayak misalnya karena gue dapet beasiswa.
Tetapi fenomena perubahan iklim dan cuaca itu dikontrol oleh interaksi antara fenomena atmosfer dan oceanografi atau atmosfer dan lautan.
Ataupun sebagai pimpinan parpol. Saya yakin bahwa pembahasan-pembahasan itu tentu menyentuh juga.
Polisi juga melakukan olah TKP di hotel tempat kejadian perkara.
Melihat pasiennya terguncang secara psikologis.
Kemudian sebagian besarnya itu tiba-tiba tidak ada kencing sama sekali.
Telur bakar, dan telur bacem di rumah produksi milik Sri Wasilatun.
Der, tapi lu ditanya begitu berarti dari SD dong?
Bahkan yang kemudian kami telusuri lagi bahwa di dalam mekanisme aplikasi yang mereka lakukan gitu.
Dalam tampilan yang lain oleh pemimpin pihak oposisi Peter Dutton.
Karena harganya yang murah. Meskipun saya pakai masker, tapi aroma dari ikan asap ini cukup kuat.
Nah, kemudian apa yang harus dilakukan?
Bisa dibilang pemain dari klub-klub ini juga kan.
Jadi kalau misalnya bisa datang ke sini, kontak-kontak aja via DM, kita akan bikin workshop atau komunitas kecil-kecilan.
Ini sesuai dengan loophole poin pertama yang tadi saya kemukakan.
Lainnya. Musik upacara diiringi.
Karena dia identik dengan makan tengah.
Terutama mereka yang masih bingung untuk pilih pasangan yang mana begitu ya.
Satu, harus punya sumber daya manusia yang memang paham.
Mau ketemu sama si A, kita harus tahu backgroundnya si A ini yang sukses apa.
Jadi bukan cuma di PBB itu.
sorghum bahkan juga bisa dimasak dengan penanak nasi elektrik

Yang menjadi tema debat calon wakil presiden pada 22 Desember.
Minimal kan ada dewan etik Kita kan nggak mau.
Tentu akan terjadi animo mudik yang luar biasa lewat semua jalur.
Mengalami sakit atau gejala seperti tadi tidak bisa buang air kecil dan sebagainya begitu dok ya.
Kita akan sama-sama menuju ke.
Daun pisang ini mempercantik tampilan getuk.
Oke, ya buat para pendengar Abastalk semua yang mungkin masih baru ngikutin basket.
Justru yang terpikirkan adalah patungan untuk pergi ke tempat wisata mana.
Si gurunya stres karena ditekan oleh kepala sekolah atau dinas pendidikan.
Kira uji coba ini akan menemukan jalan.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Statistik lu di UMN PER-nya berapa, Za?
Namun juga para bapak-bapak ini juga menjadi saksi ya.
Yang diluncurkan secara nasional 18 bulan lalu.
Pengalaman pengalamannya di dunia internasional, terutama ketika Anies S1 dan S2 nya di Amerika misalnya.
Sejauh mana dalam dunia-dunia yang dikatakan tidak nyata bisa menjadi nyata.
Apa yang di aksinya itu bisa sesuai dengan.
Lapangan kerja yang sebetulnya lebih mudah ya dari sisi skill dengan dari skill yang dihasilkan daripada lembaga pendidikan.
Kalau misalnya Prawira menang bakal ketemu SM misalnya kayak gitu.
Ia berharap siswanya bisa terus menempuh pendidikan.
Tak hanya taripang, lobster pun tidak dipanen sembarangan.
Terus tapi Prosper menurut gue imbang lah satu duanya, soalnya free throw dia emang lumayan banget kan.
Tidak ada lagi fixed income setiap bulannya.
Masalah gimana-gimana nanti kita update ya.
Ini kali ini kita kembali ngobrol-ngobrol bersama salah satu gestar.
Seluruh Bapak dan Ibu guru membuat persiapan pembelajaran.
Pemimpin dari Partai Buruh dibunuh kan.
Satu orang, akademi aku terus.
Di Kecamatan Kerjo, Kabupaten Karanganyar.
Kemudian kita lihat juga ada di Myanmar, di Chauk.
Fenomena Korean street food atau jajanan pinggir jalan ala Korea.
Bener-bener nunjukin skill lu itu sangat penting ya.
Tapi saya tahu itu bukan personal lah gitu.
Cuma kalau emang mulainya dari dia sih.
Itu dicacimaki bahkan sampai diancam pembunuhan.
Kemudian yang diharapkan adalah tertib untuk pendaftaran besok karena tiga sekjen dari PKB, PKS,
Saat memulai basket di Bangka tuh awalnya gimana sih?
Dari sana kemudian nanti bergerak ke kantor DPP PKB.
Sisi teknologi dengan kemampuan yang sangat tinggi, kapasitas yang besar.
Ini bukanya dari tahun berapa, Bu? Legendaris berarti. Iya betul. Dari tahun 777.
Jadi memang membutuhkan waktu sekitar 48 jam buat anak burung maleo untuk keluar dari dalam tanah.

Nah, kemudian kabupaten kota, provinsi, nasional hingga nanti diumumkan.

Emang udah ready, kirain bakal dijalanin tuh.
Eksistensi bursa nasi goreng Manuan tak hanya mampu memuaskan lidah para pembeli.
Oke, siap siap, Bang. Tapi kan.
Adalah memotong-motong dan juga membuang bagian kulit bebek. Kita akan mulai perjalanan panjang menjadi
Ada satu dan lain hal yang kenapa Ko Riki itu nggak mau nerima gitu loh. Ya, paham.
Levelnya lebih tinggi, jadi mereka bisa belajar banyak.
Jadi aku bisa lebih tahu gimana jenis-jenis teh apa aja.
Ya memang itu dari zamannya Soekarno.
Jadi sistemnya kita udah ngerti semua, begitu ada tanding antar divisi.
Timnas akan masuk dalam liganya juga atau gimana sih berarti?
Kalau gue sih sebenarnya agak setuju sama Reja ya.
Sajian ini bisa disantap sendiri maupun beramai-ramai.
Tapi kabar tersebut masih kita dengar dalam ruang-ruang yang lebih tertutup.
Saya terima nikah dan kawinnya Lestiani binti.
Mempraktekkan hidup sederhana dan menolak segala sesuatu yang berbau teknologi adalah cara hidup masyarakat adat Ammatoa.
Are so many different rules and different levels of access.
dan bagaimana merawat seni budaya agar tak tergerus zaman
Pertama di sini ini hubungan dengan Singapura.
Pekerja dibatasi 50% di bagian produksi.
Dengan adanya pemain pemain muda ini sih.
Tapi si Michelle ini juga ya, nyari masalah juga dia ngapain.
Pak Airlangganya langsung bicara dengan Pak Prabowo tanpa melalui tim teknis.
balonnya ditekan di sisi kiri, maka akan menggelembung di sisi yang lain.
Yang main cuma si Tivan Bima Perkasa.
Subsidi tagihan energi sebesar $300 untuk setiap rumah tangga mulai 1 Juli.
Maka dibutuhkan jarak yang lebih panjang saya pikir untuk dapat berhenti ke titik kecepatan nol.
Melabuhkan dukungan terhadap calon presiden Pak Prabowo Subianto.
Terus kumaha tuh ini orang Ujung Berung dikasih kesempatan pergi ke Amerika teh.
Itu berada pada tahun-tahun sekarang ini.
Jadi memang mereka kelihatannya akan bergerak pagi karena sebagian bermalam di sekitar KPU.
Untungnya nih pakai alat, jadi tidak manual.
Solusinya tinggal cari aja warteg terdekat.
Nah itu ngomong-ngomong ke Semarang itu seorang anak Jakarta yang pindah ke Semarang, gimana kok adaptasinya kok?
Makanya kalau ada masalah silahkan lapor ke asosiasi masing-masing.
Bahkan ini dipilih karena dianggap awet, ringan, serta elastis, mirip fiber dan resin.
Bagus, bagus. Karena kan ada teknik of recovery yang ice bed juga, kita berendam es itu juga bagus.
Masuk lapangan, udah tinggal sisa Kelly Oubre, bro, yang belum dijaga.
Jadi siapa pun yang bertarung nanya ke saya kan.
Karena kita udah pernah bahas juga soalnya.
Yang menampilkan bayi Yesus yang dibalut dengan kain putih.
Karena kan ini sangat bervariasi.
Ya kan, ya ini tidak menguntungkan.
Nah, ini di sini sudah ada tandanya nih.
Maksimal satu grup itu 5 orang.
Menurut saya ya Mas Gibran ya punya potensi.
Muhaimin Iskandar untuk esok hari pendaftaran di KPU. Kita langsung simak pernyataan berikut ini.
Bagi Anda yang mau mulai merawat tanaman penyerap polutan,
Dan melawan korupsi itu.
Bahkan tidak terkait sama sekali soal two state solution.
Kita bisa tes secara keseluruhan.
Cawapres. Gibran maju bareng Pak Prabowo.
Yang berakibat kelahiran cacat bagi anak-anak mereka.
Sekiranya itu terjadi pembocoran ya.
Dan diberi rempah-rempah untuk menghilangkan.
Sampai akhirnya bisa didistribusikan menjadi energi listrik sendiri di sini.
Tungku memasak yang bahan bakarnya masih menggunakan kayu bakar.
Di antaranya asisten rumah tangga dan karyawan Leslar Entertainment.
Lontong jadi bubur kayak hancur.
Karena kalau misalnya manual, bahkan kalau pakai pisau pun susah.
Cuma mungkin harapannya untuk ke depannya sih ya.
Yang di seri Surabaya itu sayang banget sih.
Mie khas Nusantara lainnya yang terkenal adalah bakmi Jawa. Istimewa seperti daerah.
Ya udah, mungkin segitu aja ya.
Menjadi ikon wisata di Desa Sawarna.
Tepatnya di situs Lamsoputa.
Mungkin bisa disampaikan juga Pak perkembangan kerjasama selama ini yang sudah terjalin bagus.
Tak ada yang menyangka, setelah melewati proses pembelajaran yang panjang, Marco mengetahui setiap komposisi paduan yang tepat kopi buatannya sehingga mampu memberi hasil positif kepuasan pengunjung.
Apalagi lagi corona kayak gini, semua rumit.
Tapi kan lu ngeliatnya pas di ulangan ya kan?
Untuk membuka masalah ini secara terang benderang.
Selain informasi publik ada informasi yang dikecualikan.
Karena goesnya pakai tangan untuk menghantarkan udara ke arang yang membuat arang itu baranya menyala kayak gitu.
Iya, silakan, ini dari Oterra, ini meal replacement dari oat.
Sempat ke Sydney juga sih? Enggak ya Mas ya? Coba.
Misalkan ini bukan sembayangnya ya Prof ya.
Kemudian aliran dana asing juga banyak yang keluar pada pekan lalu.
Pertama kali pemilu kita dilaksanakan secara langsung.
Panen padi yang hanya satu hingga dua kali setahun.
Ada juga kayak semut-semut gitu ya, itu kan bener-bener asik banget.
Selamat malam buat para pendengar Abbas Talk.
Ada juga yang masih dari internasional, mereka masih sekolah biasa tapi online gitu.
Peran Pertamina untuk mewujudkan mimpi komunitas penyandang tunarungu di Bitung, Sulawesi Utara.
Mereka udah berdiri kaki sendiri aja, yang penting menang sekali aja.
Saya pas lompat blok, ternyata ada kaki anak Bima Perkasa di bawah.
Sampai akhirnya bisa ikut di.
Jadi kita sudah bisa lihat hal ini dari catatan.
Prosesnya yang pertama dimasukkan adalah towel dulu.
Pertandingan Bumi Borneo ya.
Jadi sebagaimana disampaikan oleh Pak Menteri BUMN, audit yang kami lakukan ini audit tujuan tertentu.
Gue gak bisa ngeliat pemain pemain yang.
Ini pala gue ada di pinggang dia, men.
Merupakan saksi Perang Uhud.
Dapat kesempatan duluan buat milih pemain.
Dia. Sih. Untuk rekornya bagus. Udah cukup.
Gue lupa dari kemarin tuh gue kepikiran siapa ini pemain NBA.
Ya, terima kasih sudah diundang.
Intinya. Nah, kalau masalah setelah ini.
Dan di tim selanjutnya, Pacific nanti bakalan bertemu Indonesian Patriots, Buyu Borneo, BPJ, SM, dan Pacific.
Dan akhirnya layanan miliknya diberi nama Astuna Misae.
Nah, kami juga sebagai operator yang sebagai BUMN juga tentunya akan mengikuti.
Karena tidak semuanya ada indikasi fraud yang bisa kita lakukan untuk perbaikan-perbaikan.
Serta distribusi yang terkendala banjir.
Baik, terima kasih Ibu Dwi Korita Karnawati, Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Paling tua itu Ardian Ariadi umur 26 tahun, nomor 10.
Lalu juga ada pinjaman online yang harus kita bayar bunganya juga.
Artinya pengendalian inflasi pangan ini menjadi sangat krusial.
Kemudian juga kita ada persiapan beberapa.
Kecelakaan yang melibatkan sepeda listrik sebenarnya sudah dikhawatirkan sebagian masyarakat, khususnya ketika pengendaranya adalah anak-anak.
Cuman karena nggak ada match, nggak ada apa-apaan.
Sebagai anak baru waktu itu gimana nih masuk pelatnas?
Bocor yang terjadi karena proses.
Justru kalau kita lari itu harus pakai pakaian yang seringan mungkin.
Oh, emang harus disuruh pindah?
Treatment yang diberikan untuk Michi ini.
Kekah adalah primata endemik Natuna.
Ada dua kategori penerima uang kompensasi.
Secara teori bisa sampai pada
Mungkin kita bisa berkaca dari sana untuk tetap membudayakan atau membuat subculture di CFW ini tetap subur dan bertahan lama.
Ini adalah set yang diciptakan oleh Seno Haryo, seorang toys photographer dalam sebuah sesi pemotretan.
Sehingga harus disangga menggunakan kayu seadanya. Terus.
Karena menurut saya di tiga kelompok yang ada di Papua ini.
Rekomendasi ekspor dari Minerba.
Jadi kalau kita mau ketemu dengan seseorang, ya itu usul saya.
Menurut gua sih. Gitu. Oke.
Juga kami berharap pengguna jasa apabila berada di kapal ataupun di pelabuhan.
Jadi mau gak mau ya kita di nge-fall atau emang kita kalah size, kita adu badan.
Kereta api itu memiliki karakteristik pengereman yang beda dengan unit lain.
Ini tahun kemarin ya 2023 itu 2 juta ton.
Kalau lo pernah denger namanya Cole Anthony.
Tadi kalau sehari dapat upah berapa, Bu? 70.
Ini bisa membuat pasangan merasa lelah menjalani hubungan itu.
Kemudian pada pukul 10.00 waktu Indonesia Barat, paparan ultraviolet ekstrim bergeser dan mencakupi Papua, Maluku, Nusa Tenggara Timur, serta Sulawesi.
Apakah perlu? Jika memang perlu, apa yang perlu diatur?
Kali ini saya mau mencoba minuman tradisional jamu.
Jadi ambisinya itu bagaimana melanggengkan rejimnya si Netanyahu.
Dan juga murni baterai.

Di mana sorghum ini selama ini dikembangkan dan diupayakan menjadi tanaman yang mendukung ketahanan pangan di rumah tangga.
Direktur Pelaksana Dana Moneter Internasional atau IMF, Kristalina Georgieva mengatakan ekonomi dunia pada 2023 akan gelap karena menghadapi resiko resesi dan ketidakstabilan pasar keuangan.
Dengan 30% terpaksa meninggalkan pekerjaan mereka.
Nanti kita kasih 3 statement pokoknya.
Kalau Pak Bas tadi saya sudah sempat tanya ke Pak Pratik.
Bukan benar-benar mekanisme DeFi yang semestinya berlangsung gitu.
Kini bisnisnya sudah semakin dikenal.
Manajemennya gitu ya, PB-nya untuk dia.
Maka memang perlu ada perluasan daripada hilirisasi bukan hanya pada sektor tambang.
Rupiah. Kita ke informasi korporasi dan bursa.
Adalah penyebab utama kerawanan pangan.
Alhamdulillah kan survei di Jawa Barat kita masih nomor satu juga.
Meskipun itu banyak ditentang oleh orang tua.
Ada yang dinyatakan sembuh, namun ada juga yang masih dirawat hingga saat ini.
Alek ya. Oh. Ya, Lek, apa tuh, Lek?
Contoh mungkin seperti kerja di, kalau di macam di kota kan ada yang bisa kerja di warung.
Negara begitu ya, baik Israel ataupun Palestina itu disepakati.
Yang sebagian besarnya adalah migran dan pengungsi.
Iya, maksudnya di bagian reboundnya dia gitu loh, oke banget.
Ada sebuah noda hitam dalam hukum kita.
Jadi nanti pasti akan ada perbedaan.
Yakni memanggang bebek di oven lalu dinyat-nyat.
Tentu dengan data data yang objektif dan sangat paling terukur.
Kami sekali lagi, apa yang kami lakukan itu adalah dengan cinta kasih.
Di ketinggian berapa, informasi itu sudah bisa didapatkan dan sudah bisa diinformasikan.
Selalu bermunculan dan yang memang.
Di mana pihak kepolisian ini sudah menerjunkan.
Dengan inisiasi sasi perempuan khususnya, dan juga sekarang baru ada lagi sasi dilakukan oleh marga.
Dokumen itu saya tidak kirim ke jurnalis karena kalau itu dipublikasikan nanti.
Mencukupi kebutuhan cairan dan nutrisi, serta menjaga pola makan sehat.
Di mana kami sampaikan bahwa kami juga sudah memberikan saran kepada Panglima Ekianus Kogoya.
Vaksin Moderna yang disuntikan, hanya ada 19 kasus efek samping serius yang dilaporkan.
Kemudian di COVID 2021-2022 kemarin kita juga memanfaatkan untuk meminta mereka melakukan hard skill, yaitu membuat masker.
Mungkin, mungkin. Tapi ya so far so good lah buat Abraham ya.
Gunakan kelapa yang sudah tua.
Salah satunya kalau kita bicara mengenai Samari, Pak.
Kita bakal milih 12 nama yang mungkin akan dibawa oleh Coach Toro ke Bahrain nanti ya.
Mereka selektif dalam memilih mana yang mereka percaya.
Bali sudah ada panel surya.
Dulu terakhir main buat Maranatha, saya di kuliah di Maranatha.
Kalau ngomongin juara mah udah sering lah ya.
Tapi kayaknya kalau ngelihat kita lihat di sosial media.
Dan baru kita bersihkan area utama.
Misalnya Mbak Rifana milihnya di TPS tertentu, TPS X gitu ya.
Apalagi dia kemarin main di G League lumayan bagus statistiknya kan.
Hari Kamis, kemudian kemungkinan puncaknya memang akan berlangsung pada hari Kamis.
Kita lihat negara-negara di Asia.
Kenapa bisa ketemu sama teman lama Koko juga? Kalau
Jadi buat saya nggak ada masalah.
Diikuti sepeda motor, bus, pesawat, dan kereta api antar kota.
Soalnya menurut gue kemarin kalau kita mainnya cepet terus, ya Thailand juga bisa ngimbangin gitu.
Kemudian langsung saya meloncat ke situasi sore hari ini.
Dan memfasilitasi migrasi massal orang-orang Yahudi.
Jadi aku ya aku cuman aku private sih.
Pemerintah pun telah menetapkan sehari menjelang Imlek, yakni Jumat tanggal 9 sebagai hari cuti bersama.
Jadi ini untuk memenuhi.
Kami mendorong agar anggota panitia seleksi pimpinan KPK memenuhi kriteria kompetensi, integritas, rekam jejak, dan tidak terlibat dalam konflik kepentingan.
Kuncinya ada skill, capability, ketangkasan, strategi, komunikasi gitu ya dalam dunia e-sports ini ya.
Nah, makanya kenapa saya selalu blusukan ya itu.
Saat Koko jadi pemain.
Dia pas ngomong apa dia mau bayar sama Jordan, dia bilang.
Dan Dame ini kan sangat dominan di rebound ya.
Biasa aja sih, nggak bosen-bosen banget. Mungkin yang ngejalanin official dan lain-lainnya kali yang bosen kayaknya. Iya.
Tapi Nggak diambil teknikal anjir, nggak diambil Asport. Kenapa?
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan Abo Christian di season yang baru.
Siswa-siswa yang tadinya berminat menjadi
Masih orang-orang komentar orang.
Jadi si Native Instrument ini menjadi main key dari pekerjaannya seorang Eka Gustiwana.
Sebenarnya kita memahami bahwa ini semangatnya itu positif gitu ya.
Ini salah satu bukti bahwa manusia prasejarah pernah tinggal di kawasan Kars Rammang-Rammang.
Lontong menjadi masakan pertama yang dibuat.
Ini buset, saya lihat pertama datang pas pagi-pagi disuruh kumpul.
Kita sebagai guru harus mengkolaborasikan dua bahasa.
Orang Indonesia tuh nggak pendek-pendek.
Dan dia aftertaste itu ada sedikit hint dari si kejunya gitu loh.
Gak bisa kalau misalnya amit-amit nanti ada yang positif.
Maksudnya apakah ini kemudian bisa kita cermati bahwa ternyata trust ya atau kepercayaan orang tua murid juga terhadap anak yang diizinkan untuk kembali ke sekolah belum tinggi atau memang masih ada keraguan?
Misalkan contohnya dari sisi moneter saja ya.
Secara pengalaman tim gue.
Karena mereka juga nyari tempat yang lebih nyaman segala apa kan.
Untuk mengusir amis dari seafood maupun bahan lauk lainnya.
Kalau memang itu kenaikannya secara signifikan di luar margin of error 1%.
Dan ia pun mengingatkan bahwa ia di sini.
Jadi artinya kalau di persentase bahwa jumlah guru kurang lebih itu cuma 10% dari satu komunitas pendidikan di satuan pendidikan.
Mungkin kepada Pak Kevin ya Bapak ya.
Dalam kesempatan ini juga saya perlu sampaikan bahwa kita ketika bergabung di sini.
Turnamen itu NBA Latin America sama NBA Afrika.
Apakah di situ ada komponen nutrisi dan segala macam? Ya pasti ada. Cuman mungkin dari sisi minyak dan segala macam.
Perlu upaya besar untuk menjaga eksistensinya agar kesenian tradisional Banten ini tak semakin langka.
Mereka jugalah yang akan membantu saya ke pencarian utama di sini, yaitu ikan masapi.
Ya mungkin saya selama mendampingi dia kadang suka merasa kasihan gitu.
Dan trennya kuartal keempat ini saya kira juga akan mungkin di atas 10% begitu.
Akhirnya proses persidangan berhenti.
Dan kemudian selalu memonitor informasi yang disampaikan oleh otoritas setempat.
Masuk ke PB Djarum itu karena dipantau.
Ternyata memang banyak teman-teman pekerja migran kita.
Selain makanan, pilihan menu minumannya juga beragam.
Padahal implikasinya sangat panjang.
Sekolah-sekolah untuk datang ke KBRI ya.
Kendaraan-kendaraan berbasis energi listrik ini akan semakin banyak.
Sirupnya pun sesuai dengan selera Anda.
Mungkin di waktu di PB Djarum prioritas.
Kalau soal big man sih mungkin bukan berarti big man.
Untuk satu orang pengunjung dewasa di atas 20 tahun, dikenakan biaya tiket masuk sebesar 17.000 won atau sekitar 200.000 rupiah.
Oke, kontrak udah ada segala macem.
Kayak THR lah, kayak uang jajan, udah sih itu aja.
Bagi Reinhard yang juga merupakan instruktur selam,
Laisa Nisa, Kahfi Jati, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Soalnya kemarin momentumnya itu ada pas lagi mereka kalah sama apa ya?
Nah, jadi kalau kita lihat lebih dalam lagi gitu ya, investor di platform ini kan kemudian diminta untuk melakukan penyetoran dana yang kemudian nanti ada kelas-kelasnya gitu.
Ini ada nih.
Berarti dia sudah bisa proses untuk pelepasan dari si peralonnya.
Yang mewajibkan bagi calon penumpang untuk melakukan tes swab antigen dan PCR di posko kesehatan terminal.
Ini nih. Coba, boleh kita panggil nggak Kakak Beto? Abang Beto.
Ternyata sebagian warganya juga memiliki keahlian lain.
Sebenarnya banyak jurnal yang mengatakan rice itu sudah tidak efektif.
Termasuk para pemimpin-pemimpin dunia ini untuk
Sifat areng sendiri dia mempunyai sifat aroma kayu sama aroma bakar.
Pengen main lagi kayak si Rizky Effendi gitu gitu kan.
Jadi mereka menganggap pekerja migran yang ada di luar negeri atau pemilih di luar negeri itu hanya lumbung suara, tetapi aspirasi mereka itu tidak pernah disuarakan.
Soalnya kemarin asistennya nanti pelatih Bali itu pelatihnya Winston di SMP ya Chen ya?
Kerang akan dipisahkan berdasarkan ukuran.
Kalau yang pertama, instastory yang pertama masih seneng. Pas yang
Itu adalah hari meninggalnya Siti Khadijah.
Mungkin yang pelajar ataupun mahasiswa.
Kemudian juga saya kira pemerintah bisa ikut ambil bagian di dalam mendorong, memberikan masukan kepada sektor usaha terkait dengan perkembangan usaha dan iklim yang terjadi saat ini.
Ya semoga aja lah, semoga aja ini ada gebrakan ya dari Wizard ya, soalnya kayaknya John Wall sama Avery Bradley sama Bradley Beal kan.
Joko, Ardi, sama Hermawan.
Kita nggak mikir ke belakang.
Nggak sah rasanya kalau kita nggak ngebahas refleksi industri otomotif di Indonesia tahun 2022.
Kalau di awal sudah disepakati, kalau ada perubahan.
Di sini tidak ada speedboat kah?
Tapi mungkin caranya beda gitu ya.
Namun telemedicine ini juga terbuka untuk siapa saja yang mau mendapatkan konsultasi.
Semenjak COVID ini itu banyak orang yang rajin berolahraga.
Gak nih ya, gue cerita sedikit ya.
Beberapa di antara mereka memilih untuk menjadi perawat non medis di tempat ini. Nggak ada. Itu doang ya? Itu doang ya?
Nutrisinya mungkin harus jadi perhatian juga.
Contohnya salah satunya kami siapkan adalah peningkatan kapasitas dermaga di Merak.
Ya lagi kondisinya nggak memungkinkan, harus bisa inilah gitu.
Kembali, ini tidak hanya kita bicara soal sekolah dasar.
Seluruh kader Partai Bulan Bintang.
Oke, baik. Komunikasi sejauh ini berjalan lancar dengan para korban di sana.
Salah satunya dengan hanya mengandalkan software pada laptop miliknya.
ya cukup cukup berat sih menurut gue bukan maksudnya rapp baby kalau kita ngomong
Kita nggak usah muluk-muluk lihat Amerika, lihat Korea, lihat Cina.
Di mana dindingnya itu memakai anyaman.
Basis point ke 6% pada Kamis pekan lalu.
Jadi yang memang terjadi gitu ya.
Sekarang kan banyak tuh influencer-influencer yang wah posting, flexing di olahraga.
Nelpon gue juga ya, maksudnya kita teleponan juga.
Sedangkan kita partai satu-satunya yang menolak itu.
Dengan kandungan pregnen glikosid yang bisa menyerap debu, asam, asap rokok, dan logam dari asap kendaraan bermotor.
Pada 2018, tim konservator Balai Pelestarian Kebudayaan Wilayah 11 Jawa Timur melakukan penelitian kualitas air.
Lagi pula kita kan pakai santannya juga santan murni, santan yang masih bulat.
Jadi selektif ya, tidak pada semua orang.
Kemudian untuk kedatangan pesawat itu kami berkoordinasi.
Dan sudah 4 kali menjadi SMA negeri terbaik di Indonesia.
Menundukkan diri kepada undang-undang.
Bang, yang saya lihat kan dia memegang rokok. Dia sedang merokok, saya nggak tahu dia belum merokok.
Ya, saya sangat sarankan untuk setiap orang yang memang tidak memiliki kedisiplinan.
This budget is framed in fraught and fragile global conditions. The world.
Tapi faktor apa lagi yang kira-kira?
Menjadikan Sumba sebagai salah satu destinasi wajib.
Khusus bagi kaum perempuan, menenun sarung merupakan aktivitas sehari-hari.
Iya, jangan sampai justru proses penegakan hukum ini diwarnai praktik intervensi.
Nah, tentu kita melihat bahwa karakteristik pandemi COVID terhadap sektor usaha itu di antaranya adalah ya harus mengoptimalkan ya perdagangan secara digital begitu.
Adalah timbulnya kantong-kantong kemiskinan baru.
Salah satu perintis pembuatan terowongan air mengisahkan.
Semua pengetahuan ini didapatkan Basri.
Ini dalam sehari saya bisa memproduksi 5 konten otomotif.
Dan kategori anak-anak dibanderol seharga 10.000 won atau sekitar
Jadi kalau di mixer, gethuknya warnanya belang-belang.
Apakah ada gerakan ini atau arah yang dimunculkan untuk memakzulkan Pak Jokowi?
Kita agak lebih mundur sedikit ya, Bu ya.
Karena kerjasama beasiswanya cuma fakultas itu sama FKIK. Kalau ada manajemen, ngambil manajemen harusnya. Pantesan.
Anak anak pun juga menikmati medan wahana kelinci yang berundak undak.
Handicap mereka di Koming ya.
Nah, jadi semakin ke sini sebetulnya trennya investasi yang besar ini sering kali tidak selalu diikuti oleh peningkatan jumlah lapangan kerja yang tercipta.
Kita menggunakan sistem pemilu tertutup.
Kita kadang nggak sadar ya uangnya banyak.
Diharapkan kewaspadaan dan juga kehati-hatiannya.
Taunya dia nawarin gue main di Louvre.
Nah, kalau lu ngomong semuanya kita trade, itu terjadi di Mavericks, Lex.
Negeri 004 Pian Tengah yang kelima.
Sudah 5 tahun, tahun ini habis, nah, dapat plat putih.
Next time, kita ke mana lagi ya?
Di Carva, Gede merasa nyaman karena bisa bekerja tanpa mendapat diskriminasi atau dipandang sebelah mata.
Kalau diambil dia isinya.
Menurut mereka ya, ini bukan menurut saya.

Terutama dalam proses penghitungan.
Ini ada dua bungkus atau dua plastik besar.
In regional, rural, and remote.
Kemudian ini apa namanya?
Ke 2003 gitu. Masuk Panasia. Dulu Kenapa nggak lanjut kok?
Hingga kini belum bisa ditempati.
Seperti data yang kita lihat bersama ini.
Kita juga selama ini juga sudah mengetahui bahwa.
Kemudian kita punya peluang luar biasa untuk
Kali ini saya mengikuti perjalanan dua orang pembudidaya kerang hijau.
Dan saya akan langsung menuju ke
Bersama dengan Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI, Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Dan yang terakhir pastinya kita akan bahas tentang.
Salah satu orang yang paling berpengaruh dalam.
Ada yang suka kok lambat, ada suka yang kok kenceng gitu.
Selain Kinect, ada pula penggunaan teknologi proyektor.
A job is no longer.
Kalau mau beli jersey nya di mana Jen? Kasih tau dong sosial medianya gitu.
Padahal sebenarnya yang 80 persennya itu zone 2, zone 2, zone 3 gitu.
Hari bisa bosen nih. Lu pada gimana? Bosen atau enggak? Gue pribadi enggak sih. Soalnya gue nggak nonton tiap hari juga.
Soalnya kalau di Bandung sendiri sih.
Biasanya kita kalau misalkan terjadi tsunami.
Supaya menjadi prioritas juga gitu kan.
Memang di lapangan ada beberapa WNI yang mengalami kesulitan untuk berkomunikasi karena adanya kerusakan jaringan.
Salah. Iya. Itu mah bagaimana kita.
Tampak jelas dari raut wajahnya.
Gak nyampe 24 jam, Bo, dari chat itu muncul.
Jadi kalau ternyata ketika kita lihat dari dekat itu bisa kelihatan yang mana mulutnya, yang mana ekornya ya Mama ya.
Untuk menyekat kendaraan di tol dalam kota.
Kemegahan bangunan Pura Mangkunegaran nampak dari perpaduan arsitektur Jawa dan Eropa.
Go Basket ya kalau nggak salah ya yang putri semua tuh. Iya.
Itu hari tanggal 1 Maret.
Mungkin aja Lakers bisa kalah dengan tim yang sekarang tanpa draft pick.
Barulah singkong dicuci agar semua lendir pada singkong hilang.
Utamanya yang berkaitan dengan kebutuhan pokok rakyat.
Dengan mengambil spesialis jantung. Jantung, iya.
Kemudian penerangan jalan juga belum tersedia.
Udah mesti apa namanya?
Yang kedua, saya membacanya adalah agar tidak ada konflik kepentingan.
Berada di markas pemadam kebakaran.
Ketua Asosiasi Petani Garam Rakyat Indonesia.
40 juta. Oke, berarti tinggal AD ya.
Ya, saya sih melihat terlambat ya. Soal tepat atau tidak tepat itu soal perspektif Pak Mahfud MD.
Jadi kita tuh harus memperhatikan itu semua gitu.
Kalau untuk itu sih push up push up.
Selama ini argumentasi Nurul Gufron itu kan terkait dengan formil.
Jadi bahannya juga beda.
Rek nikua di dataran tinggi.
Basi basket Indonesia itu sendiri sih. Jadi.
Yang terjadi atlet-atlet kita kalau cedera cuma kecil, ah ini cuma ini doang.
Ngeh kalau nggak lihat dia main ya. Tapi yang
Tapi kami pikir ya Jakarta kan pakai kekuatan tentara polisi untuk bebaskan Filor.
Ya itu. Sebetulnya gini.
Terus dia cutting ke dalam yang mungkin sepanjang pertandingan.
Sebuah taman bermain anak di salah satu mal di Jakarta Selatan ini memiliki belasan wahana.
Gue juga pernah ngobrol juga sama salah satu staff Borneo.
Lu mau bikin 1000 poin pun kalau free throw clutch lu nggak masuk, itu yang dibahas, percuma 1000 poin lu hilang.
Dan 5 tim itu adalah mungkin gue bisa sebutin ya.
Seiring waktu beralih fungsi hingga pada 2015 menjadi kedai teh dan dikukuhkan sebagai cagar budaya.
Setelah didapat ukuran yang pas, dibuatlah cetakan menggunakan bahan semen atau gipsum.
Udah enak loh, Mas Ari kan namanya.
Baik, kemudian Bu, tadi sempat disampaikan mengenai adanya peningkatan kejadian gempa bumi.
Gak cuma teknik-teknik mungkin dari pelatih tekniknya.
Sebetulnya ada alasan kenapa warga binaan di sini tuh rambutnya dicukur.
Jadi tanah yang di sana itu ternyata untuk menimbun.
Malah bisa ada lebih bisa dijual.
Meski sudah menerima pesanan sejak sebelum Lebaran, Dahliana mengaku sudah menutup pesanan kue keringnya sejak minggu pertama bulan Ramadan.
Masyarakat setempat biasa menyebutnya
Dan diperkirakan puncak mudik akan terjadi pada 29 dan 30 April 2021.
Ya, terutama kampung-kampung situs.
Biasanya kalau naik-naikin harga gitu, ya dasarnya apa, Bo?
Sangat karsinogenik, terutama adalah senyawa-senyawa benzoalfapirin.
Nggak seperti ini, cuma yang itu kan ke atasnya pakai pak kayu, yang dianapnya pakai jadi setengah.
Walaupun ya NSH sebenarnya punya defense yang baik ya.
Masih mungkin akan terjadi dan mungkin tidak terjadi.
Nah, cuman kadang-kadang masalahnya di Indonesia itu.
Geger UMN.
Mungkin juga itu harus based on data ya.
Jadi jangan orang kayak, gimana sih kita lawan Filipina aja nggak bisa menang.
Diprediksi akan naik 1,8%.
Yang mana kemudian mereka bergerak atau mereka menjalankan mekanismenya itu secara closed loop gitu.
Apa lu doang yang nih yang nekunin basket?
Tentang juara, tapi kalau kita lihat beberapa.
Ada si Alba Pedro satu.
Sebagai titik awal kedatangan di Sulawesi Selatan via udara, saya akan mengajak Anda ke Maros untuk melihat keindahan Bukit Kars Ramang-Ramang, tempat di mana ditemukannya peninggalan jejak manusia purba.
Belum berkenan untuk menerima Pak Mahfud MD.
Di masa-masa karantina kita masih bisa produktif ya Bu.
Saya lihat banyak senior-senior, mereka basket sambil buka bisnis mereka.
Adiani juga berharap wisata minat khusus Mantau Kekah ini dapat membantu warga untuk melihat potensi dari hidup bersinergi dengan Kekah.
Lalu ataukah ada menteri yang menjadi tim sukses begitu ya.
Salah satunya di dekat SMA 8 Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Sehingga kalaupun ada kenaikan cicilan dan sebagainya masih bisa diantisipasi begitu.
Itu punya kewajiban untuk disurvei oleh pihak independen.
Ka Pasir Putih? Sami. Sami. Da ai.
Untuk sejumlah atlet elit nasional yang berlaga di berbagai event internasional.
Cukup dekat dengan study tour sekolah SD, SMP gitu.
Supaya tetap menjadi contoh untuk masyarakat.
Ini tentu ketika sudah diprediksi 85 juta pemudik.
Ada yang kayak misalnya Sidomukti.
Tidak mudah untuk mendapatkan foto dengan objek makhluk astral.
Semua menurut saya sih akan lebih mudah kalau semua pemainnya istilahnya.
Jadi saling memanfaatkan momen-momen ibadah.
Karena sesuai dengan teori bilangan besar.
Gitu. Dari situ mulai lagi. Oh. Tapi bete nggak sih, Mas, ada di bawah
Pemerintah diminta untuk membuat ya identitas digital.
Cuma secara absolut sedikit lebih rendah.
Perlu sih kalau menurut saya penerapan.
Dia milih buat main liga tahun depan.
Berkat Pak Obot, siswa dan guru tak lagi kesulitan menuju sekolah.
Jadi misalnya kita mau bikin timnya seperti apa gitu ya, maunya kita nanti di lapangan mainnya gimana.
Ini kita seperti biasa lah.
Hal yang saya catat dari pernyataan Anda.
14. Nah, sebelum itu.
Karena memang itu adalah kerjaan sehari-hari.
Angkatan lu sama angkatan bawah lu gimana?
Dan jangan lupa juga adalah yang perlu diperkuatkan bukan hanya hilir ya, tapi juga di hulu ya.
Ditujukan dengan mereka menggunakan emas ya.
Kan masih kacrut-kacrut kan istilahnya.
Siap, Komandan. Mendengar kesediaan dan kesiapan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dan juga pidana denda 10 kali dari denda yang diancamkan oleh pelanggar.
Tapi dia mungkin lebih.
Saya sangat suka dengan dulu kalau kita pergi ke luar kota, ke pedesaan.
Anda marah-marah kepada saya.
Dan tanpa mengecilkan negara kita memang agak susah kalau dari perspektif hubungan internasional.
Di video chat. Jadi cari saja telemedicine yang ada video chatnya.
Karena pertandingan itu kan finalnya nanti akan berlangsung tanggal 21 hari Minggu.
tumpeng ini terdiri dari aneka sayuran yang menggunakan buah dan air
Harga resep 30 hari. Berikut ini pernyataan Menteri Kesehatan Mark Butler. 30-day scripts make a lot of sense if you're
Sama siapa saja saat itu, Pak?
Yang gue tahu tuh dulu hanya DBL.
Tapi kali ini jenis teh yang digunakan adalah teh tencha.
Tanda petik adalah menjadi cawapres PDIP.
Sebuah ritual untuk melestarikan sumber mata air.
Cuman dia sekarang lagi latihan bareng timnas senior gitu kan.
Bukan untuk kawasan ini, Bapak Presiden.
Jadi sebelum itu teman saya nih dari Papua juga, kita masuk 24 besar kan.
Untuk Karlang CS kurang lebih 45 menitan. 45
Untuk menjalankan, membangun perusahaan-perusahaan tersebut.
Udah bahas divisi putih. Ya udah, yuk. Oh iya. Itu kita bahas pas lagi mulai seri 2 ya. Sekarang kan di pertengahan seri 3.
Karena memang dengan porsi juga yang sedikit sekali.
Sehingga orang berpikir positif di pasar gitu.
Belakangan yang terakhir dibilang.
Wajar, berarti udah ada otot-ototnya sudah mendarah daging.
Banyak tim yang pasti nawarin lu main.
Melalui mekanisme pemantauan yang tersedia.
Masih dalam error, itu mungkin situasi lumrah.
Sejauh ini evaluasi di hari pertama seperti apa, Prof Keri?
Karena kita banyak desain ini banyak menerapkan bukaan-bukaan yang besar.
Langsung Coach Bedu yang ngajak.
Apa namanya, justru malah menyebabkan kemunduran gitu loh.
Kita lihat besok lah ini kita langsung naikin.
Jadi apakah bentuknya nanti mau mengucapkan selamat?
Ya itu dia, aku tahu dia, aku sering lihat highlightnya dia sama waktu dia di college juga di Duke.
Ya. Oke, terus diangkat lagi pelan-pelan ya. Oke, diangkat lagi. Pelan-pelan.
Menurut aku karena aku bukan yang membeberin, karena aku bukan yang ngomong, jadi.
Atau memang strategi agar KPK mempercepat geraknya dan mengumumkan kepastian atas status Mentan ini?
Ini udah tua kelihatan putih ininya, daunnya menguning gitu.
Kalau pengalaman saya dengan bupatinya.
Pekan ini kita lihat tampaknya semua stakeholders fokus untuk menyiapkan skema-skema dan juga langkah antisipasi.
Dan mengurangi penggunaan tenaga kerja manusia.
Bukan, kalau gue mungkin.
Itu yang menyebabkan para peneliti cukup waspada.
Kita menggabungkan kegiatan.
Mengatur sejumlah sanksi yang cukup tegas bagi badan korporasi.
Dia punya keunggulan rendah kalori.
View-nya yang bagus, udaranya sangat sejuk karena kita berada di atas ketinggian 800 mdpl.
Semoga juga sehat para pemirsa kita.
Kalau ke ikan, ikan kalau benih 3 kuintal.
Bisa disebabkan oleh perbedaan kadar oksigen.
Prof, hari ini kan layanan telemedicine mulai berlaku nih uji cobanya di DKI Jakarta.
Sama Yang buat SEA Games ya itu ya? Ya, enggak.
Yang diberi telur ayam kampung mentah itu telah melegenda di provinsi paling barat Indonesia.
Kalau misalnya memang disahkan tapi kemudian kita apa namanya aspirasinya didengarkan sih sebenarnya nggak apa-apa ya, Mas.
Semakin maju, terutama Jepang gitu.
Kemarin mungkin manajer-manajer yang kemarin. Itu dia.
Karena kalau misalnya tanpa data siapa pun bisa bicara kan.
Cut loss di bawah.
Sampai Marcus Smart. Berarti pertama itu diawali sama Rudy Gobert.
Nah, kita awal survei itu kita mulai dari Desa Leon itu.
Dan ini perlu kewaspadaan.
Karena mereka nggak berpikir biaya kan.
Jadi memang unik perayaan Ramadan di tanah air ini yang berbeda dengan di negara-negara lain.
Pisahkan sesuai dengan kelompoknya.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
Dia suka pemain yang hustle banget terus lari.
Di mana masing-masing segmen ini kita tahu bahwa Coldplay ini.
Karena berarti lu dapet ilmunya juga banyak dari brand yang lu ikutin itu ya, training ya?
Jadi satu pemain megang satu player.
Kemarin sih dapat info lagi katanya Septemberan gitu.
Nah, inilah yang sebenarnya yang harusnya dicek.
Jadi dulu kan ada upaya usaha kesehatan sekolah.
Di mana salah satu kandidat di antara mereka itu saling menguliti dengan yang lainnya.
Dan juga seakan-akan kita itu tidak mempunyai cara yang civilized.
Kalau sudah mencapai lebih dari 50% data masuk.
Terus lanjut cumi mercon dengan taburan cumi pedasnya.
Bahkan ternyata Belanda, beberapa negara maju itu kemarin mau ke Tokyo itu ada aklimatisasi.
Ini kan dengan level yang sama ya.
Lebih mapan dari masjid awal yang di Bayat itu.
Udah sok numpang aja dulu di belakang katanya.
Ya siapa yang tahu gitu kan alasannya kenapa.
Di salah satu TPS ketika nama komedian Indonesia Komeng disebut.
Terus juga memang yang udah kronik.
Sorotan kembali tertuju pada rancangan undang-undang misinformasi pemerintah.
Saya harus menggunakan beberapa kain tambahan untuk menahan panas tong.
Ataupun BBM yang berdasarkan energi fosil.
Sudah menyelidiki itu dan.
Ya, cocok buat anak-anak biar tahu pengetahuan.
Dan kalau lagi makan ya maskernya diturunkan sambil makan.
Berprofesi sebagai nelayan. Kebanyakan merupakan pendatang dari Madura, Probolinggo, Pasuruan, Gresik,
Kalau ada yang ingin memasak sendiri, wah, bisa juga kok.
Tapi cedera ringan terus kemudian ya.
Ya lumayan juga pemain-pemain tinggi kayak modelan Aldi, Bagir, Derry, Kelvin gitu bisa main bareng di timnas senior sih.
Upaya pelestarian burung maleo menjadi tanggung jawab pemerintah Kabupaten.
Publik menanti kira kira positioning dan stressing apa yang dimiliki oleh Ganjar.
Kalau ada orang yang tiba-tiba kaya mendadak, mungkin ya ini dianggapnya ngepet atau pesugihan.
Warga kembali berkerumun karena menunggu lama.
Pantai. Kali ini saya akan mengunjungi tempat penangkaran burung maleo yang berada di pantai.
Ia adalah salah satu dari 20 sukarelawan vaksinator di desa setempat.
Masih di kawasan Prigen, kami melanjutkan wisata ke Ngopi Bareng Pintu Langit.
Itu kejadian buruk, semoga.
Pusat Pemadam Kebakaran di Jakarta untuk tahu apa saja yang harus dilakukan.
Waduh, bingung juga nih. Ada.
Apa yang disebut sebagai nikel ilegal tersebut.
Iya, coba buat teman-teman tebas semua yang dengerin episode ini.
keputusan pasti ya kenapa Filipina mundur ya?
Berkah ada multi calon.
Sudah kedatangan mantan pemain, pebisnis, politisi juga. Tapi karena acaranya podcast Si Paling Sport, kita ngomongin
Bagi dan oleh perempuan migran dan pengungsi.
Mengembalikan kepercayaan diri pengidap ODGJ.
Memperebutkan beberapa kategori juara seperti vintage retro, free custom, dan juga German look.
Kita diskusikan, masukannya apa?
Maranatha terakhir main tuh di 2005. Jadi.
Sebenarnya kalau gua jadi fans sih ngelihatnya lebih ke Demar ya first optionnya.
Waktu itu viral pemain bola kita makan warteg viral gitu kan. Yang
Gue setuju kalau misalnya kali ini dia balik ke IBL.
Gue lebih kayak dulu tuh lebih nyaman aja kayak di Surabaya dah.
Mengaku sudah menghabiskan uang lebih dari 300 juta rupiah.
Baru aja pindah, kok ini mau diusir lagi.
Zaman aku enggak, belum ada Barbie zaman aku.
Karena dari pesangon tersebut nanti akan ada urutan prioritasnya.
Jadi segera kita membuat profiling atau mapping area itu.
Karena kemarin habis wawancara dengan Derek.
Upaya kita adalah kita mengundang 6 desa tersebut.
Salah satu tempat yang menyajikan makanan khas Korea adalah Mogoyo.
Kalau sudah suhu udara tertinggi itu.
Kan alur dari tempat wisata ini.
Tapi ketika nanti misalkan tertutup, maka kan partai politik menjadi penting gitu.
Dan ini harus langsung taruh di sini untuk dibawa ke HCR ya Pak ya.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Setiap sejam sekali, tambahkan beberapa liter air ke dalam wajan.
Terus kita lihat juga Vanessa di Bulls.
Berarti lu pacaran dulu dong nih kalau gue liat-liat nih.
Luar dan di lapangan tuh seperti ini.
Yang digelar di Kota Parepare, Sulawesi Selatan minggu kemarin.
Gue kaget dong, datang ke sini pagi-pagi nelpon, wah kayaknya masuk nih kata gue sponsornya nih.
Kalau Coach Eman sendiri gimana nih ngelihatnya?
Tim teknis dengan tim teknis yang ada di PDIP.
Iya, kalau orang Merauke pasti tinggi-tinggi.
Hang Tuah ini berdiri di kaki sendiri.
Untuk sebagai simbol meminta restu, meminta izin, meminta kepada para tetua istilahnya ya.
Udah gak ngerasa superior gitu kan.
Dan padahal kita tahu bahwa sepatu Bata ini sepatu yang tadi sebenarnya sudah sangat lama beroperasi di Indonesia.
Pak Jokowi karena sudah di booking orang gitu.
Tinggal sisa siapa aja? Lu sama siapa?
Kita ini berbicara dengan platform. Ya.
Untuk meningkatkan fungsi bahasa Indonesia menjadi bahasa internasional.
Efeknya itu sampai terjadi perubahan mutasi, organ-organ reproduksi, dan sebagainya.
Jadi katanya ya tunggu aja lah katanya.
Berarti Pak Bas justru taunya dari medsos, kemudian konfirmasi ke Bu Iriana ya, Pak?
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Di antaranya adalah perampasan keuntungan dari tindak pidana yang dilakukan.
Selamat sore Kang Aceh dan juga Mas Hasan.
Dia ngeliat ke bawah, dia senyumin gue, bro.
Berikutnya, setelah dilepas batok kelapanya,
Jadi kalau proses latihannya sih sebenarnya sama aja sih ya.
Terjadi paparan kembali. Dan itu.
Massa bertahan di bawah tower untuk mempertahankan bendera. Jadi.
Untuk mengetahui sejauh mana keangkeran tempat, peserta diminta mengubah status ponselnya tidak berbunyi.
Artinya Carva ini dibuat benar-benar sebagai sebuah pemberdayaan disabilitas.
Jika dimasak, beras ketan akan lebih pekat atau menyatu satu dengan yang lainnya.
Tapi kalau wakilnya Pak Prabowo bukan Gibran, menurut saya Pak Jokowi akan mengasih blessing kedua pihak ini.
Dan seorang anak berusia 11 tahun dari Queensland, dari Sunshine Coast.
Setelah dijemur setengah kering jadinya seperti ini.
Dia sebenarnya bukan pure main di center.
Kenapa? Karena daya tahannya nggak lama, paling 2-3 hari.
Yang juga sudah best kapan. Iya.
Terus pilih ke Legon Pari ini.
COVID. Jadi dia udah penyintas dua kali.
Ini menyangkut.
Kan karena pemain basket kan nggak cuma skill doang ya.
Lapar, Pak, capek dari subuh kita.
Mungkin ya kita nggak tahu lah hari itu kita lagi ada apa gitu kan. Nggak.
Terkait ini saya kira mungkin ya menurut saya.
Dan pada momen itu sudah terjadi perubahan politik di dalam negeri Iran.
Zona playoff dia bakal nemenin PJ ya.
Jadi memang settingan di sini aslinya.
Waduh, kira-kira saya bisa nggak ya?
Cuman kalau pesepeda terus tidak menggunakan jalur itu.
Reservasi didominasi hotel bintang 3 ke atas.
Tapi gini, ini yang orang-orang perlu tahu.
Gitu loh. Pada saat kok jadi pemain kok begini gitu loh.
Bagi Kelik, nama bukanlah sekadar susunan huruf.
Tadi lu ngejabarin apa aja lu dalam sehari gitu kan, kelihatannya padat banget gitu.
Dan bagaimana strategi bank untuk menyalurkan kreditnya?
Diri gue sendiri dong buat latihan.
Tetapi hasil real count dari PKS itu saat ini itu 7,5.
Bisa nambah umur, Mas, minum ini.
Dan yang lebih penting lagi sebenarnya keselamatan semua.
Tapi lu gak ada kepikiran buat main di SMA yang ada DBL nya? Waktu itu tertarik gak ke DBL waktu itu?
Kemungkinan tersebut masih 50-50.
Semua fundamentalnya gue kasih gitu loh, gue kasih.
Atau juga pemantauan glukosa kilat atau flash GM.
Kalau gue mungkin yang disorot kan sebenarnya pemain asing itu kan ngambil minute play-nya center ya.
Ketan yang sudah digelar kemudian dipukul agar rata dan padat.
Teman-teman gue udah jaga masing-masing dong.
Mereka yang sudah mencoba wahana ini mengaku mendapatkan suasana rumah hantu yang baru.
Untuk melobi ke situ kan berat gitu. Ada berapa
Bahkan pemain Filipina itu hampir seluruhnya.
Lalu prep school tuh di sana berarti kayak kuliah gitu ya?
Ketika Anda berwisata ke Sawarna.
Tapi ya kok seru juga gitu ya, sampai nggak menembus, sampai itu.
Selain mendatangi lansia yang membutuhkan vaksinasi,
Juga lagian di rumah lagi nggak ada pembantu, jadi mungkin ke mall nyari makanan di sini aja.
Nggak tahu nih dia bulan puasa kayaknya tidak nge-spend duit buat kuota ya mungkin.
Tapi ada sekuens terakhir tuh yang si.
Di mana memang hari ini diagendakan kampanye hari kedua paslon nomor 1.
Meskipun hari ini masih dalam tahap uji coba ya.
Kalau tidak ada sagu, aduh, kalau tinggal dengan nasi dengan.
Karena juga angka COVID sudah mulai melandai.
Kita kayak harus memberi nyawa pada mainan itu sebenarnya.
Tidak ketinggalan kerupuk dan.
Kalau kayak kapuk ini kayak.
Ada beberapa bahasa atau sebutan dari masyarakat.
Jadi kalau latihan dapat jatah makan.
Kira-kira menurut Anda apa yang menjadi penyebabnya?
Beragam fungsi rempah dalam kehidupan sehari-hari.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
Kalau pada berita sebelumnya kita lihat data dari BP2MI bahkan 4,8.
Dan agar dana kompensasi pensiun dini dapat digunakan dengan bijak, kita akan mengelaborasinya dengan Prita Ghozie, perencana keuangan.
Dia tuh anak anak SMA 9 semua sama anak ITHB.
Menyimpan beragam potensi yang bisa mendatangkan pundi-pundi rupiah.
Kan sudah disuntikan hari ini ya, alhamdulillah ya.
Itu aku sempet mau ke Bogor.
Seperti borderline warna kuning ini adalah batas.
Yo. Kayak ada yang beda ya. Iya, ini pertama kali Lex gue buka podcast ini, opening ya. Iya. Jadi hari ini kita cuma berempat aja. Salah satu punggawa kita lagi
Gue ngasih lu rest banyak gitu loh.
Uang APBN kita ini tidak juga banyak-banyak amat, tidak berlebih.
Salah ya? Iya. Ya.
Dari fisik pun, dari energinya, dari mentalnya, dari secara drill.
Melihat kondisi kantor kita. Karena kan.
Tapi kalau masyarakat Jepang sudah biasa teh itu dalam makanan. Yes.
Rencananya ajang ini akan menjadi event tahunan yang diadakan bagi para pecinta motor adventure.
Karena itu kita sebetulnya kayak final di awal. Kita tuh final tuh sebetulnya harusnya ketemu PSKD kan.
Ini mengartikan apa? Pemberantasan korupsi berjalan di tempat.
Belum bisa. Belum steril.
Yakni kecepatan kereta api, kemiringan atau lereng gradien jalan rel,
Dapat mengancam kerja karya jurnalistik.
Sarah Tan adalah General Manager Divisi Eropa dari
Nah, jadi tadi itu sebetulnya saya udah nyobain sambal lencak sama cumi asin.
Sepekan ini di jagat politik tanah air diramaikan dengan dugaan kebocoran putusan Mahkamah Konstitusi terkait uji materi pelaksanaan pemilu yang diputuskan tertutup.
Keluar Indonesia karena sekali lagi ingat ada jejak digital.
Dengan apa ya, dijiwai aja dengan apa namanya, kalau orang bilang amanah aja daripada atasan.
Putar, putar, lalu isi bagian tengahnya dengan adonan fla.
Saya pikir tuh tadi akan ada bau-bau khas gitu, tapi nggak ada, dia wangi dia.
Nabila Putri, Edwin Arman, Jakarta.
Demi menyukseskan program vaksinasi.
Nah, permasalahannya di sini.
Adi sama Pras yang beda juga. Pras kan ke Aspak.
Ini per tanggal 22 sekali lagi.
Ya kembali lagi, kalau misalnya gue pribadi sih gue setuju sama Reja ya.
Selamat siang, salam sehat Pak Edmond. Assalamualaikum.
Cuman kualitasnya kalau yang dataran tinggi itu lebih bagus.
Nah itu maksud gue yang kayak gitu tuh.
Hemat, nikmat, dan kenyang.
Cuma kalau misalnya Mario dijaga gimana pun katanya.
Orang-orang, oh ini anak basket ini mereka nih, coba, coba, coba.
Mewarnai lewat layar monitor.
Tapi ngelihat pas ke sini anak-anaknya semangat belajarnya, semangat ke sekolahnya.
Harus ada musyawarah mengenai ganti kerugian.
Karena mutasi yang terjadi di Omikron itu mayoritas pada protein spike namanya.
Mestinya sih kalau ini pendapat gue pribadi ya.
Itu bisa dikonsultasikan ke saya gitu.
Pas lagi mau pindah ke Bali United.
Dari mulai 70.000 sampai 180.000 untuk saat 70.000.
Kemudian pada pertemuan Desember itu probabilitas stay suku bunga lebih tinggi gitu ya.
Kan satu tim kan bisa lebih dari 15 pemain kan. Iya.
Namun bagi kami tindakan tersebut adalah tindakan yang keliru.
Kualifikasi, ada dua jenis.
Mungkin kasih yang lebih umur kayaknya gitu ya, Chan ya.
Tahun lalu dia udah main di Satya Wacana.
Jadi kalau sebulan lu bikin berapa jersey ya tinggal dikali doang.
Dan sekaligus ajang untuk bisa berbagi pengetahuan bagaimana merawat kucing.
Masuk ke Semarang tuh ngomongnya tuh aku kamu.
Tapi untuk berkontribusi kayaknya.
Baik, ini pengawasan di lapangan sangat penting.
Jadi Sulyadin sama Januar Kuntara.
Di mana di situ ada berbagai macam negara akan.
Bisa jadi hitung-hitungan juga.
Iya. Punya titel juga, Bo. Tenang.
Dan kemudian kalau kita lihat lagi gitu ya dari token kripto yang mereka punya ini nggak tercatat di dalam CoinMarketCap gitu.
Pelaku saat ini telah ditahan polisi dan sedang diperiksa intensif terkait kasus ini.

Warga diminta menjaga kondisi fisik selama puasa sebab perbedaan temperatur yang cukup tinggi antara siang dan malam.
Jangankan untuk ekspor yang sifatnya komersial.
Pemilih langsung melalui mekanisme TPS.
Kita kan dulu kurus.
Bahkan nasi dan sambalnya pun tersedia dalam beberapa pilihan.
Nama sang penjual adalah Bu Samini.
Kue disusun bertingkat semakin kecil ke atas melambangkan harapan akan rezeki yang selalu lancar dan meningkat.
Tiga teratas juga udah fix ya berarti ini ya.
Kekerasan terhadap anak terbagi menjadi dua jenis.
Mulai dari pembudidaya kerang, para pengupas.
Kami lebih fokus karena akan menghandle tamu-tamu negara.
Kemudian ada konflik dengan masyarakat.
Berarti sejalan lurus berarti dengan prestasinya Coach Bedu ya dulu.
Orasi di sini adalah sebagai Menko Polhukam.
Gue juga lihat highlightnya dikit lah. Quarter Iya.
Atau bahkan membayar berbagai kewajiban lain termasuk utang.
Ya udah kita ucap. Susah deh. Hmm.
Namun juga mendapatkan pemahaman sejarah dengan detail tentang sejarah bangunan Istana Mangkunegaran dengan bantuan tour guide.
Louvre yang kemarin jangan dibandingin sama Louvre.
Saya Aziza Hanum, sampai jumpa di Tech Figure berikutnya.
Pusingnya, bingungnya, capek, keringetannya.
Ada aneka spot foto berbentuk pintu yang langsung beratapkan langit.
Beni dan Adit masih membutuhkan dukungan riset dan pengembangan serta alat yang lebih mutakhir untuk membuat kaki palsu di atas lutut.
Mereka telah membantu mempersiapkan dunia menghadapi tantangan yang ditimbulkan oleh meningkatnya permintaan baterai global.
Adalah aset gitu. Jangan sampai.
Apakah bank-bank tertentu akan langsung menaikkan?
Nah, ini tips buat teman-teman yang lain.
Ya apa namanya? Pemain asing itu dibayarin liga subsidi.
Anak SMK dalam kondisi seperti ini harus berupaya maksimal mungkin.
Cepat ya, ada proses-proses perkembangan yang lebih optimal.
Dulu kan ini rumah tua dan kita bongkar gitu.
Nah, kalau misalnya kita lihat tahap-tahapnya ya, Mbak Prita.
Kepala Bidang Tanaman Pangan dan Hortikultura Dinas Pertanian Sumba Timur.
Apakah sudah sangat maksimal atau masih ada sejumlah catatan yang perlu diperhatikan, Mas Elvan?
Ketika menggunakan kamera dengan teknologi infrared,
Mungkin gue bakal lanjut ke season 2022 aja langsung.
Dan tidak meningkatkan risiko pembukaan darah yang selama ini dikhawatirkan masyarakat internasional.
Nah, yang harus diingat bahwa kita semua tentu menginginkan bahwa ada sosok Joko Widodo sebagai seorang kepala negara, sebagai seorang
Di saat istrinya dirawat di rumah sakit,
Jadi gue cerita dikit ya tentang Abi ini ya.
Terus kemudian justru kebugaran kita akan meningkat dengan kita latihan di situ gitu.
Ya kalau gue sih ngeliatnya kalau misalkan dibanding lawan Korea waktu itu sih bagusan lawan Korea gitu main.
Ya, kalau bisa dilihat kayak pemain-pemain NBA sebelum masuk ini kita ada kayak
Kipchoge aja personal bestnya cuma
Begini, kalau melihat data yang di Dinas Pendidikan DKI, dari sekian yang mengikuti asesmen untuk kelayakan dalam uji coba.
Hardianus kan Hardianus secara kemarin udah gak kepake.
Mencoba peruntungan sebagai pembudidaya ikan nila.
Proses awalnya dimulai dari pewarnaan benang.
Dua hidangan berbahan teh hijau telah disiapkan Chef Shimada.
Sehingga nanti pasien juga bisa untuk melihat melalui aplikasi tersebut.
Memberi kekuatan timnya tuh lebih banyak di
Ya, jumlah pemilih yang ada di luar negeri.
Jam di pause tuh videonya.
Jadi dalam konteks itu saya melihat satu untuk kepentingan elektoral.
Jadi dari yang biasa jadi terbilang bagus, soalnya aku join di NBA Academy yang levelnya itu di atas aku sebelumnya gitu.
Kalau dia tahu menguasai tentang anatomi fisiologi otot-otot.
Nah, selesai basket mereka bisa urus bisnis mereka.
Dan yang terakhir pastinya adalah actionnya.
Ini saya belum ketemu dengan sahabat saya si Edi ini kan. Oh.
Apakah sudah selaras? Bagaimana mengkoordinasikan dengan UU PDP?
Tapi kita ingin memahami dulu dan ingin mencari tahu dulu dari Anda, Anda punya catatan apa soal konflik di Gaza ini?
Memang dari saya bicara dari beberapa brand-brand itu.
Yang bertugas mencari dan mendata warga yang belum atau tidak bersedia divaksin.
Dan ini juga nih Suliadin pindah dari Prawira nih.
Percepatan booster kedua dilakukan bersamaan dengan vaksinasi primer dan booster pertama.
Tapi harus hati-hati ya saat meletakkan di dalam wadah karena rawan pecah. Ah.
Menurut lu, menurut lu pada nih.
Artinya untuk kredit konsumsi ini KPR masih menjadi prioritas baik bank kecil maupun bank besar begitu.
Ya itu masih ada sih, itu sampai sekarang tuh masih ada. Mau yang berlaga di Liga 1 pun masih ada.
Bukan, Laka Kurniawan. Laka Kurniawan Hang Tuah.
Gila, tapi memang apa ya, mental sih, udah berbicara mental ya.
Itu kan sesuatu hal yang positif.
Buat yang lain nih, buat Alec, buat Edwin atau Reja. Ini pemain setapak nih kayaknya lagi seru-serunya nih.
Cuma yang kita udah ada di grup internal.
Kalau lawan Rashid ini saya harus naik gitu.
Agree. All social media in Australia should comply with Australian law, and we will implement Australian law as it stands.
Tadi ya kayaknya orang masih bisa all out jadi dirinya sendiri, keseruan itu terjadi dari dalam.
Mereka juga berpikir bagaimana menjadi bagian dari upaya konservasi ini.
Karena kandungan airnya kan nggak banyak.
Dua-duanya enak sih.
COVID-19 yang ada. Tapi kalau kita bicara soal
Jadi pas udah kita mau cek masih kencang.
Ada pro kontra di publik, Pak Ujang?
Ada teknik khusus yang digunakan agar menghasilkan sale pisang dengan tekstur dan aroma khas.
Para pelakunya dinyatakan tidak bersalah.
Biasanya digunakan sebagai alat tukar.
Lain lagi yang dirasakan Mumus.
Ini pembahasannya pembahasan tentang kontrak nih. Biasanya kalau anak-anak Satya Wacana udah ditanyain lulus kapan nih, biasanya udah nanyain tentang kontrak biasanya. Bener gak nih?
Kalau orang tuanya juga bisa kita yakinkan bahwa bahasa Indonesia adalah bahasa yang penting untuk dipelajari oleh anak-anaknya.
Dari dulu berarti udah terlatih kok dari tim tim yang.
Di saat yang sama, pemerintah gencar melakukan vaksinasi terhadap guru.
Derek bisa jadi opsi keempat gitu.
Kompetisi jelas kita ketemu Malaysia yang.
Bisa juga menyebabkan kanker prostat atau kanker payudara di kemudian hari.
Kan akan menghadapi Mas Gibran yang latar belakangnya pengusaha dan besok temanya ekonomi digital dan sebagainya.
Setelah saya coba surabi yang barusan tadi saya coba masak dan arangnya saya panasin,
Nah, sementara tadi sudah disebutkan oleh Mas Freddy ya, memang inflasi komponen harga bergejolak.
Harusnya kita bisa adaptasiin sih harusnya. Ya kayak lawan Korea lah. Kalau gue ngeliat kan enak tuh kita.
Ini kalau enggak dia di depan net ditaruh di sini doang.
Dua pertanyaan itu, pertama, benarkah sudah terjadi perkosaan?
Berbeda kalau misalnya dengan di Indonesia ya.

Orang ke 6, 7, 8 aja belum bisa.
BBM-nya penuh, jangan sampai nanti ada kemacetan, tidak siap.
Mungkin dari seratusan, dari ribuan bisa dapat beasiswa.
Selain untuk mengikuti rangkaian workshop,
Karena ini adalah ajang silaturahmi para insan otomotif, khususnya insan VW.
Pokoknya saya sangat bangga punya budaya seperti ini gitu.
Ini 23 nama yang menurut gue cukup fresh sih.
Itu berarti ada potensi pengelembungan suara.
Atau Menko Polhukam dalam waktu 2 pekan lagi sebelum pencoblosan 14 Februari mendatang.
Penguat terapi lagi, terus sparring.
Tapi begitu ada momentum dia bisa main dari outside, dia main dari outside.
Atau ada yang mencapai puncak baru di bulan Februari ataupun di bulan Maret.
Ceritanya nih grup ini ada 8 orang, isinya 8 pemain.
Seolah tak ingin kalah dengan keadaan.
Nggak mungkin semuanya Patrick yang ngambil atau nggak Kopringo atau nggak Mas Bro yang ngambil.
Enggak, kerjakan aja yang terbaik.
Di pabrik sale pisang milik Suhijat ini, sedikitnya ada 6 warga yang bekerja.
Sehat. Ya, nothing to lose lah ya Son ya.
Hal ini disampaikan Cak Imin usai menyapa anak muda Depok dalam acara Slepet Imin pada Selasa malam.
Enggak dong, jangan gitu dong. Jangan gitu dong.
Tapi bagaimana dengan kota-kota yang kecil.
Mereka bisa menang dari Louvre, bisa menang dari siapa gitu.
Udah 6 tahun sampai sekarang ngurusin terowongan ini sama Pak Kus. Terus.
Di tengah wabah virus corona kita masih bisa mendatangkan salah satu bintang All Star.
Pekerjanya telah mendapatkan vaksin.
Baik dari pemerintah dan juga Asosiasi Petani Garam Rakyat Indonesia ini ditunggu.
Dari begitu Coach Gibing latih Prawira.
Kalau udah masuk pro itu bukan masalah skill.
Suasana ini tidak terlalu ekstrim.
Karena dia pakai terasi, dan sebagai warga Jawa Timur, karena saya suka terasi, jadi ini enak banget sih.
Nah, tapi satu sisi juga orang tua merasa khawatir.
Sekaligus sebagai ajang untuk pentas budaya lah.
Pagi kita SMA bareng, dapat pelatih yang sama dulu.
Sepeda yang pelan-pelan Pak Sopir, pelan-pelan Pak Sopir.
Pada salah satu pasangan calon presiden.
Jadi beberapa bulan lalu kita sering melakukan diskusi ya, ada tim Rimbakara namanya.
Soalnya kuarter 3, kuarter 4 kan sebenarnya udah di genggaman lah ya waktu kemarin kan sebenarnya.
Terus ke plug-in hybrid sebagai jembatan untuk menuju ke
Kita kan emang pengen bikin kelas kan?
Dan itu tentu tidak sehat ketika kita sekarang politik sistem pemilunya sudah berjalan.
Jokowi menilai kebijakan tersebut harus diputuskan dengan hati-hati.
Sampai selesai seperti yang dilakukan dia pada Gaza.
Asosiasi Pollster itu nggak bisa memanggil mereka kan.
Yang pertama kali sih pasti aku bakalan ngasih orang tua aku dulu.
Daerah mana, Bu? Dari mana tuh? Iya.
Kalau kita kutip dari pernyataan Ketua KPU.
Kami sudah jelaskan bertanggung jawab.
Lagu favorit saya, Maggie, dan nanti pada waktu penutup.
Sungai dan waduk-waduk untuk mencegah banjir.
Atau sama yang anak-anak yang lain yang udah latihan duluan kayak.
Dan di sini aku juga termasuk pemain yang rebound terbagus sih.
Ada waktu itu klub IBL ada yang nawarin waktu saya SMA, katanya kuliah di sana.
Prinsip tidak mencuri dan tidak korupsi menjadi hal penting yang ditekankan Peter kepada anak-anaknya, yakni Dewi Gontha dan François Gontha.
Ada junior-juniornya juga. Kalau misalnya Papua mau panggil pemainnya ada yang bisa gitu.
Kayaknya sih ke Bandung ya.
Kini menjadi lahan parkir bagi orang-orang yang datang untuk menjalani atau berpartisipasi di misa pada hari Natal.
Saya akan mohon untuk tanggapannya.
Oke, bocornya adanya di mana, alokasinya ternyata beratnya di mana.
Untuk ihu ini tidak terlalu.
Widi. Kenapa Widi? Karena menurut gue kan point guard utamanya Hardianus ya. Ya kan? Hardianus Lakudu.
Ini apakah masih bisa untuk isoman di rumah atau kalaupun ada perburukan misalkan dengan katakanlah saturasi oksigennya di bawah 95.
Identity berbasiskan kredensial dibuka.
Mas Kaesang ini lebih luas gitu.
Sesungguhnya dia tidak terlalu mengkhawatirkan sejauh ini.
Kan Pak Prabowo selalu clear dong.
Bapak tadi sudah disebutkan.
Di grup sempat ngomong, aduh ini kenapa yang diganti malah Bram.
Menurut Mas Imron, keluarga pemilik toko dikenal sangat dermawan.
Jadi misalnya Pak Jokowi bisa saja mengumpulkan tiga nama kandidat untuk menjadi satu orang menteri.
Untuk memperoleh produk CGM dan Flash GM bersubsidi.
Kemajuan teknologi membuat masyarakat Indonesia melek pada inovasi dan kemudahan berinteraksi.
Tantangan ekonomi bergeser dan juga semakin rumit.
Kita pernah ngobrol juga banyak tentang dia dan kita juga pengen tahu nih salah satu talenta dari Bangka gitu.
Rumah Sakit Haji Jakarta Timur menggunakan instalasi tangki oksigen liquid.
Kalau dari pengalaman Mas Edi,
Masing-masing dari pihak IBL sama ownernya gitu lah.
Dengan kemampuan orang itu mempertunjukkan hasil dari olah rasa dan olah tubuhnya.
Ini adalah pustu atau puskesmas pembantu.
Balita tersebut akhirnya meninggal dunia pada Jumat 15 Desember.
Memesan langsung makanan dan mengambilnya sendiri.
Tawaran-tawaran lain kalau misalkan 3x3?
Jadi saat penggaliannya pun itu harus berhati-hati.
Mereka bisa menggarap sawah dan panen hingga 2 sampai 3 kali.
Yang katanya orang ini mau beli kucing dalam karung gitu kan.
Di sinilah lokasi selanjutnya saya akan bekerja.
Akhirnya bikin sendiri dengan cara yang ini.
Misalnya termasuk Prabowo Subianto harus berani secara terbuka misalnya mengkritik Ganjar, mengkritik Anies yang dinilai tidak punya pengalaman terkait dengan geologi politik.
Baik, kalau dari catatan CNN Indonesia, seperti apa sebenarnya perubahan sikap, jika pun ada perubahan sikap dari seorang Joko Widodo ini, apakah dilatar belakangi ya Mas Revo dengan ketidakharmonisan,
Hal lain yang menarik juga adanya banyak pilihan menu pendamping.
Latihan di SM bisa dihitung jari kali bro.
Caranya tuh yang tak tak tak tak.
Tapi mereka belum coba lawan Spurs gue sih.
Bang Andre juga mungkin kalau mau subscribe ya.
Betul, orang pinter ya itu ya.
Sebuah kampung yang melestarikan dan merawat berbagai permainan tradisional.
Karena fenomena curah hujan ini tidak mengikuti fenomena batas administrasi.
Bisa juga pesan susu kedelai ini.
Mungkin mau kasih terutama di daerah saya sih.
Ini akan melihat apakah perusahaan telah menaikkan harga secara berlebihan selama 2 tahun terakhir.
1990. 90, 90, 91 lah ya Mas ya. Nah, jadi kalau nggak salah 99 itu.
Dan itu cara yang menurut saya bisa mengurangi kekerasan itu sendiri.
karena jumlahnya banyak jadi dia mesti lama beras ketan dikukus karena jumlahnya banyak jadi dia mesti lama
Duncan Robinson kan ya udah catch and shoot.
Ini jangan sampai kemudian mengabaikan prinsip prinsip demokrasi ya.
Ada Pak Ujang Komarudin, pengamat politik Universitas Al-Azhar. Selamat malam.
Dan meyakinkan pemerintah negara-negara bagian dan teritori untuk menanggung beban lebih besar dalam pendanaan disabilitas.
Kelompok warga ini mengatakan sudah saatnya aturan tersebut diubah.
Terus kan Danny Kosasih kan juga pegang Karangturi Semarang dulu.
Tapi persiapannya tidak boleh seperti tadi ada yang botak, itu nggak boleh.
Nah, yang spesial dari gulai nangka di warung ini.
Walaupun gue emang kalau emang gue culun ya silahkan coret gue, silahkan tendang gue.
Kalau kita di 2000 itu ada 18.000 TPS.
Dari mimik wajahnya sih sudah aneh ya, saudara-saudari.
Ini apa saja agenda dari pasangan Amin yang ada di Bandung.
Arki gitu yang udah berkeluarga kan susah ya.
Denmark. Pas ada kesempatan ya kita.
Mereka tidak benar-benar menjalankan.
Gila. Clutch Agassi ya.
Terutama di wilayah selatan Banten.
Dikatakan oleh dokter estetika dari Klinik Kecantikan Ivan Susanto, semakin tinggi indeks paparan UV, maka semakin bahaya risiko yang dapat dialami.
Lah nek badan nek sakintal.
Dia matikan itu off, maka berhenti dong.
Perpaduan nasi, berbagai lauk, dan sayur pastinya bikin kenyang.
Gue liat dia dulu basket, terus baru gue ikut basket gitu.
Seperti itu banyak sih.
Perencana keuangan yang sudah bergabung hari ini.
Atau mungkin Anda punya usaha sendiri.
Pada bahan baku obat disinyalir menjadi penyebab kasus atipikal atau misterius ini.
Ya, inilah Arte Gangneung Museum.
Satu marketing, satu yang ngedesain.
Mulai dari Rp10.000 hingga Rp45.000.
Boleh-boleh saja kita mengenang perjuangan Siti Khadijah, seorang perempuan yang luar biasa.
Gue juga mikirnya gitu loh, Win. Mungkin Iya.
Ini disebabkan oleh harga karet yang terus turun.
Nah, kamu berangkat ke sekolah, kami antar.
Ketika itu kita memprediksi.
Itu sih ini banget ya. Sampai gue lihat di komenannya YouTube itu kan semuanya kalau nggak Lester Prosper, komennya di YouTube itu.
Level tertinggi gue main basket tuh ngalahin Vincent.
Populer di media sehingga juga dikutip.
Berarti kalau di sana saat ini sudah jam 8 pagi.
Iya, terus gue juga menurut gue ya, Bima Perkasa tuh kehilangan restu juga.
Sarung, termasuk dengan harus menggunakan sapu atau ikat kepala. Dan
masyarakat perlu memahami bahwa praktik mixing vaksin ini adalah hal yang harus dilakukan untuk memperbaiki keadaan
Mas Edi, tapi tadi Anda katakan ya bahwa PAN sudah dua kali mendukung Prabowo.
Terus saya percayanya itu ada di.
Ditambah dengan royalti 10% dari 200 juta USD.
Itu tuh yang momennya bilang, ah gue serius nih di badminton gitu ya Mas.
Efektivitas undang-undang ya, perlindungan data pribadi. Baik.
Yang pertama, pelaku yang memperoleh dan mengumpulkan data pribadi yang bukan miliknya.
Kayak istilahnya males gitu untuk defense gitu. Ya gue tahu bukan males sih, cuma mungkin dia pengen menjaga pen areanya kali ya, mungkin dari rebound.
Mills anjing udah tua begitu bang.
Nah, go to guy itu ini agak sedikit apa ya, rancu menurut gua gitu, belum nemu oke, Tatum atau Jaylen Brown ya.
Tapi beberapa garda utamanya kayak Govinda gitu.
Apa yang menjadi tugas Koko gitu loh.
Untuk masuk ke area Raudah, jemaah harus memiliki izin khusus yang disebut tasreh.
Nah, ini nih. Kalau yang ini kan ada yang pecah nih.
Maka kita persilahkan kepada pihak-pihak terkait.
Namun kala itu namanya adalah SDN 013 Sedanau.
Itu di saat makan.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Menahan ijazah gara-gara bayar studi tour yang nggak lunas.
Setuju. Gue salut juga buat coaching staff ya dan temen-temennya.
Yang nyaman, tapi tetap aman ya.
Atau emang diterusin seri kemarin 7 ya?
Untuk klorin ini memang kita dapat angka 0, artinya di atas itu tidak ada kontaminasi dari pertanian atau penggunaan pupuk, pestisida.
Cara ini dapat membantu pasien diabetes.
Gak boleh, JKT48 masih gak boleh ya kalau pacaran ya?
Nah, dengan demikian maka tentu kondisi yang berbeda-beda ini bisa diselesaikan secara bersama.
Nah, pas lagi itu kan posisinya sebenarnya si Prosper juga menurut gua pas lagi pick and roll, Thailand main pick and roll itu.
Kurang hasil lah. Nah, dari situ.
Proses ini dilakukan untuk membentuk tepung menjadi butiran kecil-kecil.
Bahwa ketika atlet cedera itu yang nangani itu banyak banget.
Kita lari dengan sepatu yang bukan lari pasti akan berisiko cedera.
Faktanya adalah sangat dibutuhkan.
Tapi kalau sudah lebih dari seminggu kan.
Bahwa pemerintahan Pak Prabowo 2024-2029.
Dibuat Yerusalem menjadi ibu kota dari Israel.
Sudah 5 tahun terakhir, pria 40 tahun ini fokus membudidayakan mamey sapote.
Dan terbukti di list yang sudah diberikan di teman-teman Perbasi ini.
Daripada main begituan nggak bisa.
Ke Spurs kali ditukar sama DeRozan mau gak?
Kenapa? Karena secara kultural mereka lebih memahami kultur adat istiadat dan mereka punya hubungan kekerabatan dengan mereka.
Kepada tubuh kita karena saat ini.
Kalau untuk tantangan mungkin yang seperti tahun lalu, ya tantangan terbesar kami adalah bagaimana.
Mahfud mengaku siap dengan tantangan tersebut dalam menghadapi kontestan calon wakil presiden lainnya.
Banyak yang menilai pernyataan Jokowi itu berpotensi merusak demokrasi.
Itu 70 orang di Conggeang itu.
Si pelatihnya, si coach Bedunya juga tahu kan, yang kontak, oh si Temi.
Ya senang petani itu, senang.
Terus tanggal 27 sampai 29 tuh semifinalnya.
Sunday Talk with Tebas. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Baru yang kedua baru multiguna, kredit atau kredit tanpa agunan.
Bareng sama Bang Dayat, tapi dia underhand.
Ini Brian ini salah satu pemain favoritnya Alex nih dari seluruh tim di IBL musim ini nih.
Semoga apa yang kita harapkan tidak, apa yang kita tidak inginkan begitu ya.
Oh, malam ini seperti apa sih wujudnya, bentuknya?
Nggak usah lah bilang saya tuh nanti 10 tahun mau jadi apa.
Yang datang ke Citayam Fashion Week.
Yang sudah menentukan dan melabuhkan pilihannya kepada Pak Prabowo.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang mayoritas adalah pekerja migran.
Tapi kalau boleh singkat, dulu saya pengennya jadi dokter jantung.
Pekerjaannya pun tak sulit dilakukan dan tidak menguras tenaga atau fisiknya.
Kalau makan kayak Semarang ya.
Saat ini kan Kemkes juga sudah menerbitkan aplikasi Siranap.
Jadi bagaimana partisipasi masyarakat.
Vaksin booster untuk yang pertama telah disuntik.
Dengan Golkar berjalan intens.
Kalau dari Areza sendiri cukup lama atau enggak?
Akhirnya ini bisa menjadi magnet, bisa menggerakkan orang-orang untuk melihat langsung sebenarnya.
Terus pulang sekolah biasanya tidur ini jam 4 sampai 6 harus gym.
Atau pengalaman dananya yang mengalami penurunan.
Nah, pelatih Jawa Tengah itu Coach Meldy yang sekarang pelatihnya saya.
Lintas pemangku kepentingan ini kita identifikasi, kemudian kita tetapkan dalam satu forum bersama.
Dengan Pak Erlangga sebagai anggota kabinet saya kira wajar ya.
Seberapa akurat sebetulnya exit poll dan quick count?
Ali Bagir aja yang 2 meter kalau nggak salah bisa jadi shooting guard.
Salah satu dari mereka itu.
Keindahan alam Sumba sudah terkenal hingga ke luar negeri.
Jadi sebenarnya tindakan Dewan Pengawas untuk menunda.
Pasar tenaga kerja tetap ketat ya dengan angka pengangguran yang relatif rendah gitu ya.
Jadi biar tahu bahwa kita latihan nanti tujuannya ke mana nih, lawannya siapa nih.
Bangun Liga Putri sih. Itu salah satu.
Resolusi Dewan Keamanan PBB itu sayangnya.
Dan berakhir di Nasdem akan bergerak ke KPU pada pukul 8.
Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Terus bantuan yang untuk tahun ini ada sekitar 1.600 yang mendapat bantuan 300.000 per orang.
Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 memang mengamanatkan agar seluruh tahapan penyelenggaraan pemilu sesuai dengan agenda dan juga mekanisme yang telah ditetapkan sejak awal.
Jadi masyarakat yang sudah memiliki tiket ini kemarin sudah di email.
Iya, soalnya papa lu kan ini ya, atlet lari juga kan ya?
Sebelumnya seperti di Jepang, kemudian sebelumnya ada di Taiwan.
Beres memastikan prosedur keamanan terpasang dengan baik.
Sedangkan latihannya tuh intensitasnya udah.
Maka kemudian value-nya, nilainya, pahalanya, manfaatnya.
Nah, ini terjadi karena beberapa faktor.
Iya, makanya gue pede banget sih. Jadi kita di.
Kita tutup dialog kita.
Ih, pas ada ini saya kan mau beli permen, apa permen kan. Terus di kampung biasanya bilang gula-gula.
Karena kan, aduh kalau ngelihat korban orang Jakarta tuh udah tinggi banget lah korbannya.
Pilih ke Sawarna karena rumahku di Bogor juga.
Jadi kayaknya mungkin secara skema.
Ada fase naik, kemarin sampai sama Coach Gibi.
Tapi juga diajak berbicara bagaimana caranya, bagaimana meningkatkan kualitasnya.
Mereka kan tetap dikarantina di situ gitu.
Maksudnya ini salah satu pemain yang cukup cepet juga ya Chen ya maksudnya.
Misalnya frustrasi pada keadaan sekitar atau ingin marah kepada seseorang tetapi di dunia nyata tidak berani.
Dikritik nggak masalah, coret-coret tembok dia nggak masalah gitu kan.
Artinya Israel sendiri terbelah.
Timnya Jawa Tengah, betul. Oh, iya.
Akhir kata, Gong Xi Fa Cai.
Nah, hormon ini bisa mengganggu keseimbangan.
Kakak bilang, "Itu udah pada juara, kamu kapan mulai main lagi?"
Begitu semuanya tegak lurus terhadap Pak Jokowi.
Kenapa? Karena ini adalah masa depan kita bersama.
Apa yang cocok untuk bisa mereka gunakan dalam sesi latihan bebas yang akan digelar pada hari Jumat ini sebagai hari pertama penyelenggaraan World Superbike 2022 seri ke-11 di sirkuit internasional Mandalika.
Apalagi kepala sekolah kalau naik perahu itu banyak ombak ini gini aja.
Agustus 2015 menjadi awal berubahnya hidup Dede.
Minute play. Yang penting gue kuliah gratis atau apa segala macam, tunjangan ada. Mungkin gue.
Mungkin nggak tahu ya, mungkin jadi salah satu timnas basket yang pengen gue tonton banget sih kayaknya ya sekarang.
Mrs. McCoy Bevan mengatakan 12 bulan kemudian masih belum ada penitipan yang tersedia untuk Alfie. I did follow up repeatedly with
Itu bisa gue bilang manusia terakhir yang juara NBA tuh.
Wah, itu kalau ada Bonville lebih cakep lagi tuh.
Sehingga ini kebijakan.
Kalau basket bokap nggak ada ya.
Yang ketiga, penghapusan hingga pemusnahan data pribadi.
Pasar pemanfaatan artificial intelligence masih terbuka lebar.
Diadon, dicampur tepung ketan sama air gula, pakai blender.
Tetapi kemudian kalau kita bicara di Indonesia ini kan banyak orang yang salah kaprah gitu ya.
Ya, kalau dia, misalnya yang kemarin di gue baca DeRozan kalau pindah ke Lakers, dia mau tukar sama Kuzma.
Oh. Eh, Le, tapi by the way dari Jayapura ke Merauke itu berapa lama sih, Le? Kalau naik mobil gitu?
Terima kasih banyak, Kak. Terima kasih banyak. Thank you banget, Boy. Salam buat Febri ya.
Atau perlu cek darah, apa prosedur yang harus dilalui?
Lonjakan kasus COVID-19 akibat varian Delta juga menyebabkan ketersediaan oksigen medis di rumah sakit otomatis berkurang.
Karena mereka secara match up pun.
Nah ini menurut lu pada gimana nih?
Jadi ya harus gue lakuin gitu.
Nggak pernah gue chat, nggak pernah gue itu.
Pakai sayur boleh, Bos Ganteng. Sayurnya boleh.
Makanya ini udah mau full gitu loh.
Atau sumber daya alamnya yang di lokasi pembangunan itu.
Jadi cuma ada rumah, kemudian juga seperti hutan-hutan dan.
Akibat terhalang terali besi.
Teh talua adalah teh telur khas Sumatera Barat.
Dengan mengembangkan mata pencarian yang ramah lingkungan.
Nah, saya ingin mengingatkan kepada kita semua bahwa APBN itu kan disusun dengan niat utama mensejahterakan masyarakat.
Dan akhirnya tanggal 23 Mei.
Dijadikan seperti museum yang cukup menarik. Seperti apa? Kita lihat yuk. Museum yang terletak
Jadi ngambil koknya nggak kelempar ke wasit.
Dan sambalnya juga pedesnya enak.
Sebagai negara dengan cadangan nikel terbesar di dunia, Indonesia ini kita harapkan akan menjadi produsen utama produk-produk barang yang berbasis nikel.
2014. Betul, betul. Sampai sekarang saya Ada beberapa lembaga survei.
Visi ke depan capres dan para cawapres.
Nah, kemudian kalau kita lihat juga inflasi kelompok penyediaan makanan, minuman, atau restoran ya.
Bikin perlawanan itu sudah tidak ada.
Iya, itu size sih, itu kan ya nature lah ya, kita nggak bisa ngelak lah kalau itu.
Sehingga sulit ditelusur atau bagaimana?
Masih dominan banget rasa pisang ya.
Dari selain Satya Wacana, lu pengen main di mana, bro?
Mengatakan pihaknya memohon maaf kepada pengguna jasa jalan tol.
Terus dari SMP juga main basket bareng.
Tapi jangan salah kalau pemain basket sekarang ngajak gue main basket, ya belum tentu menang juga langsung gitu.
Jadi fisiknya dia itu
Setelah ini tuh pengen ngelatih gitu atau misalkan pengen.
Maksudnya 4 kemenangan beruntun.
Udah lu misalnya lu push up dari situ.
Gitu. 8 kilo terakhir batu dan memang yang paling susah itu pas ada longsoran.
Sebelum membuat adonan, kita cari daun pisang yang akan digunakan sebagai wadah pembungkusnya. Ya, lagi nih. Habis, habis.
Mereka. Karena psikologi forensik meyakini bahwa ketika proses penegakan hukum terlalu mengandalkan pada pencarian pengakuan atau keterangan.
Biasanya kan kalau bola kan ada.
Untuk memajukan anak-anak bangsa, terutama itu untuk pribadi saya itu kan untuk menyebut anak.
Lebih menguntungkan jika media itu secara organisasi.
Karena ini benar-benar merupakan kampung halaman yang sekarang direndam oleh proyek Bendungan Jatigede.
Seketika itu pula api membumbung.
Baik, potensi yang untuk Indonesia itu kemungkinan kecil sekali ya.
Biar nambah-nambahin engagement kan lumayan lah.
Kita masih tebak-tebak buah manggis, ada atau enggak kayak gitu.
Kemudian hard powernya karena mereka masih kombatan.
Musim panas, kita bisa mengikuti waktu Mekah.
Bahkan itu sudah hampir laku semua satu klaster itu kan.
Kemudian kita turun sampai ke 18 meter.
Harusnya ekonomi Amerika itu melambat.
Dong, nggak bisa satu pihak.
Yang kedua, kita harus mendorong semacam legacy lah.
Untuk bisa meyakinkan TPNPB bahwa bebaskan dulu, baru kita bernegosiasi.
Jadi kalau misalnya Presiden Jokowi.
Gitu ya. Terlepas apakah pernah ketemu atau tidak.
Tujuannya emang awalnya pengen jadi basketball profesional.
Tapi saya memang menolak gitu.
20.000 kurang sayurnya nanti diantar. Kita langsung coba lihat di sini.
Ketika turun langsung memanen kerang hijau di Teluk Jakarta.
Atau jangan masuk ke gereja.
Penambahan 800 suara untuk pasangan Capres-Cawapres nomor urut 2 ini terjadi di TPS 25 Kelurahan Bancar, Purbalingga.
Ada Rais dari PPOP.
Juga penghitungan ulang manual di kecamatan.
Nah, itu kita bisa apakah memang ada kesalahan atau enggak.
Ada cumi dan juga udang tepung, kemudian ada gulai kepala kakap nih yang gede banget tuh.
Ya, memang kalau kita lihat faktor utama pasar saat ini adalah tensi geopolitik yang memanas ya.
Jika sudah membeli tiket lebih awal, datang tepat waktu sesuai tiket yang dibeli.
Kepada semua yang terdampak dari obat penghilang rasa mual bagi para ibu hamil.
Di ruangan inilah Eka berhasil menciptakan banyak karya musik.
Lebih baik konsultasi dengan.
Di wilayah Kabupaten Sumedang, Majalengka, Subang, Indramayu, Kuningan, serta kota dan Kabupaten Cirebon.
Namun, tidak semua bagian pakis dapat digunakan.
Spurs itu sekarang butuhnya center yang bisa nembak tapi jangan terlalu dominan gitu kan.
Tapi sayangnya pada saat perjanjian Oslo itu ditandatangani,
Main. Tahun depan ke Spurs juga kayaknya itu.
Dari segi bisnis ya Tuhan yang di atas.
Kendati saya tetap mencoba untuk terus-menerus membangun asumsi positif bahwa mereka bekerja keras untuk menuntaskan kasus ini.
Nah, kira-kira ke manakah THR akan berlabuh ketika seseorang pertama kali menerimanya ya?
Latif pun melakoni hal sama.
Melihat di klub terus intensitas pertandingan di bawah umur 15 tahun nih semakin apa ya?
Untuk adik-adik. Ya ini Ya by the way, lu berapa bersaudara, Hengki?
Tapi ini dua tim ini udah mulangin pemain.
Khas bebek Madura yang nanti disajikan.
Kepada KPU, seperti kita ketahui, tiga sekjen telah memberikan surat pemberitahuan.
Ada juga ruangan lain yaitu ruangan tahta raja dan pavilion Gyeonghoeru.
Tadi saya bilang sifatnya ada smart contract.
Dari mulai banyak yang cedera kayak Restu Tivan juga cedera sempat dua pertandingan kan.
Kita tuh sebagai trainer tuh harus ngerti gitu.
Berarti lu dulu dari kecil banget udah IM ya berarti ya?
Kalau misalkan menjadi tertutup, maka ini akan menimbulkan kesulitan kesulitan pada partai politik dan juga KPU tentunya.
Yang masih belum bisa dipenuhi ini, apa yang mereka inginkan sebenarnya, Bu Tia?
Tetapi dugaan dugaan kuat itu muncul di masyarakat.
Yang kemudian ditambahkan ke partai tertentu.
Namun, tidak semua orang teryakinkan bahwa ini adalah ide yang baik.
Ya itu kebukti dari banyaknya fall kita kemarin di kuarter 1 kuarter 2.
Benang harus dicelupkan berkali-kali untuk mendapatkan warna yang diinginkan.
Mengaku telah membeberkan beberapa bukti kepada penyidik.
Tapi Koko waktu itu lulus SMA berarti tahun 2000 berapa kok? 2004 ya? Saya 2001.
Dalam video yang menjadi viral di media sosial tersebut,
Aryo dan keluarga mengaku membutuhkan ruang yang dapat merangsang kreativitas mereka saat bekerja di rumah.
Bisa ngasih support kali ya lebih banyak.
Pihak kepolisian mempersilahkan warga untuk putar arah.
Di sejumlah kawasan yang terindikasi banyak pelanggar masker.
Kayak peyek tapi ada ininya ya, pori-pori.
Bereksperimen gitu lah ya ngomongnya.
Cuman saya pribadi lebih milih mundur gitu.
Ketika lagi kondisi seperti ini.
Jadi sejak awal sudah terjadi sanggah menyanggah.
Kemarin saya juga diundang ke perkawinannya di Solo, saya pun bingung kenapa saya berada di situ.
Wajar sih tapi emang ya. Apa?
Kita akan mengupdate lagi.
Ya, kita dilihat lah karena akademi kita kan bagus.
Tapi memang sebenarnya apa yang disampaikan beberapa pakar.
Dalam masalah ganti rugi adalah salah bayar, salah klasifikasi, gitu, besarannya.
Gue nggak mau sebutin jurusannya apa.
Baik. Sudah ketemu lagi dengan sahabatnya Pak Imron yang Untuk saat
Pertanyaan saya, apakah kemudian
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengubah sejumlah nama jalan Jakarta dengan nama tokoh Betawi.
Di sini saya nanti akan pakai selasi.
Selain dari original movie property dan kostum yang kita bawa dan mereka bisa lihat secara langsung gitu ya, dari real size, mungkin bahan, desain gitu ya.
Yang utama adalah penyelenggara pemilu luar negeri yang tidak serius.
Nah, apa yang mau disampaikan dari PBSI untuk bisa memotivasi para pemain-pemain?
Planning berapa lama tuh berarti tc nya? Setahun kah?
Tandingnya juga di Jakarta.
Puji Tuhan lah ya berarti ya. Basket bisa.
Bahwa kita memang mau memulai suatu pendidikan yang penuh berisiko.
Baru aja pindah, kok ini mau diusir lagi.
Apakah ini kebijakan yang tepat sebetulnya, Pak?
Terus sama ini ada tambahan juga dari Big Three.
Itu dapat mengakibatkan tsunami.
Seperti Perancis, Inggris, dan bahkan Amerika Serikat.
Tentang ada informasi yang non publik.
Membuat kaki palsu yang dipelajari secara otodidatik dari ayahnya.
Emang berarti masih ini ya, masih transportasi dan segala macamnya masih sulit kayaknya ya.
Ataupun dengan pimpinan daerah untuk melakukan kesiapan-kesiapan.
Nah, dari sini kemudian kita ngapain?
Nah, ini masih kita investigasi di internal IDAI sendiri.
Kuda-kudanya yang rendah banget. Kuda-kuda kan di silat standar lah ya, gak terlalu rendah, gak.
Defense-nya Juan ya. Juan tuh bukan.
Kemudian kita juga siapkan di kamar itu amenities untuk protokol kesehatan.
Padahal bagian dalam ruko terbakar habis tak bersisa.
Terima kasih Pak Trubus, selamat siang, salam sehat.
Kita yang 1,7 itu jumlahnya masih sangat jomplang.
Tentu ini adalah hal yang kita sayangkan.
Gak kelihatan lah pokoknya lu kalau ngeliat main Juan tuh.
Apa yang menjadi catatan dari Mas Elvan terhadap pasal pasal ini?
Ya, dan fakta uniknya adalah.
Kalau bisa 30-40% anggaran APBN difungsikan kepada petani.
Tercerahkan ya soal survei. Semoga.
Saingannya ya nggak terlalu ini sih sebenarnya ya harusnya.
Proses pengolahan teripang. Teripang.
Karena ada kemungkinan ini ada penyakit kronis.
Tim Papua kan biasanya kalau Bapak Luki biasanya kirim anak-anak Papua untuk kayak isi senior-seniornya kalau lulus.
Cita-citanya adalah menjadikan Desa Mekarjaya sebagai pusat konservasi kekah Natuna.
Tergantung tema dan tingkat kesulitannya.
Negara dua negara di Israel Palestina sebagai solusi yang waktu itu sudah dibicarakan bersama PBB sebenarnya.
Di rollingnya lebih banyak dibanding lu masuk line up gitu kan.
Udah biasa berarti ya? Ya.
Terdapat juga beragam minuman kekinian seperti Dum Dum Thai Original Tea yang menjadi favorit konsumen.
Ternyata kuliner dari Sumatera Barat ini memiliki sejumlah menu sarapan yang tidak kalah menggiurkan.
Dan untuk bermukim di Palestina.
Kita akan diskusikan kembali bersama dengan Mbak Ike dan juga Mas Elvan.
Atau pas saya kerja di warteg, wartegnya kan buka.
Perjalanannya memang sudah cukup lama ya, bahkan dari sebelum Masehi.
Kan anak Bulls kan, terus ada Syarafina.
Karena kalau konflik meluas, harga minyak akan mengalami gangguan pasokan yang berakibat kenaikan harga minyak sendiri gitu.
The case. We are, of course, keen to get the Collingwood service up and running.
Dan memiliki semangat berkarya yang tak kalah dengan kawan dengar.
Makan vitamin tuh kita jadi tahu ya kan.
Misalnya dengan kawasan Arab.
Ini juga jawabannya masih agak-agak mengambang begitu ya.
Begitu juga surveyor independennya.
Kita akan bahas bersama Ketua Bidang Atlet Prestasi dan IT PB Esports Indonesia, ada Ricky Setiawan.
Di dalam pengasingan, seorang raja melakukan aktivitas yang berkaitan dengan spiritual.
Maka antusiasme masyarakat untuk mudik tahun ini pasti sangat besar gitu.
Kan sebenarnya kita tahu ulama-ulama misalnya.
Atau di PBB atau di mana pun gitu.
Dan mereka juga menyelenggarakan kelas online.
Apa yang bisa dilakukan oleh orang tua ketika memang anaknya mengalami gejala tersebut, dok?
Terpaksa harus mengambil mata air di sini.
Wah, kalau udah punya nama gitu.
Indonesia maju, Pak Prabowo.
Suara majelis hakim bulat.
Dengan membawa sepeda jadul miliknya.
Di Turki berarti legalkan dong orang yang dianggap COVID kok boleh masuk.
Kebutuhannya meningkat 5 kali lipat menjadi 2.336 ton per hari.
Pengeringan handuk akan memakan waktu 60 menit di suhu 70 hingga 80 derajat Celcius.
Ini salah satu bukti bahwa orang masa purba, ini adalah tempat tinggalnya. Oh iya.
Nah, terus kan itu kan memang masih tanah kosong gitu Bu ya.
Tentu sekali lagi ini komunikasi antar pimpinan partai.
Nah, sedihnya bro, sedihnya.
Mili air untuk nanti kita bikin agar-agarnya atau bikin jelly.
Jadi lumayan buat biaya di rumah ya Bu ya.
Di parlemen, misalnya mengenai perlindungan pekerja migran,
Tentang rencana tata ruang wilayah Kabupaten Sumedang.
Nanti setelah panas baru akan kita bentuk menjadi arit.
Membuat Seno berpikiran memadukan dua hobinya tersebut.
Jelasin Elis kenapa jadi pakai masker gitu?
Digitalisasi bisnis erat kaitannya dengan artificial intelligence atau AI yang digadang-gadang mampu memberikan banyak keunggulan baru.
Ini OKC pemainnya siapa, Bu?
Dari pesawat penjaga pantai Jepang.
Dapat menyebabkan kereta atau gerbong tergelincir, terseret, bahkan terguling keluar dari jalur kereta api. Ya.
Di bawah naungan Kaleb, Maksi dapat mengembangkan potensinya secara perlahan.
Dan Mahfud MD di sini melakukan orasi kebangsaan.
Terutama bagi mereka yang berbudget kecil.
Kami dari ASDP sebagai operator pelabuhan juga operator kapal feri, kami telah menyiapkan beberapa persiapan, Mbak.
Dok, ini kan terjadi di 14 provinsi di Indonesia begitu ya.
SMA gue tau lah lu paling tinggi, main di mana mana pasti lu ngedang terus.
Dunia dulu pas lagi main. Ini Abu penasaran sih, mungkin Abu teman-teman yang bukan dari Tunas dulu ya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dari timnya, terus dari personalnya, kita tuh koreksi semuanya di situ loh. Sampai step by step lawan Jatim, terus lawan Papua, lawan apa, step by step tuh bisa mengatasinya gitu loh tiba-tiba loh. Benar.
Karena kalau sampai ada kesalahan, ya selain bentuknya nggak bagus, bisa jadi ntar bocor.
Artinya dari eksekutif sudah diserahkan ke legislatif.
Udang yang telah dipisahkan sesuai dengan bobot akan dimasukkan ke dalam wadah yang telah.
Untuk belajar bahasa asing itu mengalami penurunan.
Kalau dari shuttlecocknya kan yang nyediain.
Pedagang menyebut melonjaknya harga cabai disebabkan pasokan mulai menipis.
Kalau jurusan yang mau gue ambil tuh nggak bisa.
Dan juga kasus dugaan ekspor ilegal biji nikel.
Dan pada saat yang sama dia memberikan keterangan bahwa betapa dia mengalami proses.
Atau 1.200 buah kue keranjang dengan ukuran setengah kilogram.
Ada pula yang masih mengalami kesulitan sehingga badannya berputar-putar di udara.
Meskipun masih cukup tajam juga.
Sorry kok mic-nya kayaknya kurang kenceng kok, kurang deket kayaknya.
Sekarang itu pasukan TPN itu punya senjata.
Karena memang meskipun peringatan tsunami saat ini sudah dicabut oleh otoritas tempat,
Nah, yang udah pernah ke sana yang gue urusin itu Pelita Jaya, PJ waktu abis.
Ada bali bandeng, ayam panggang, telur, orem-orem, tahu tempe, dan sate kepel.
Apalagi masa jabatan tinggal 1 tahun dan kami tidak begitu yakin ada perubahan mendasar yang dibuat oleh Pak Jokowi untuk membenahi aspek penegakan hukum.
Rencananya sapi kurban ini akan disembelih di Kabupaten Lombok Timur.
Ternyata masih dapat 20.000. Oke, ini ya Bu, 20.000 ya. Kurang sayurnya aja. Oke, nanti diantar.
Tapi ya, kalau gue ngeliatnya zaman sekarang ini sudah mulai berubah ya.
Contohnya kalau pohon ini sampai ditebang, otomatis sumber mata air akan habis.
Kalau di Indonesia itu ibaratnya DBL sama IBL.
Ya, we'll see lah kalau ada perombakan lagi di timnas mungkin aja.
Kedua, menggunakan obat-obatan herbal.
Sementara anak burung maleo yang sudah dilepas liarkan berjumlah 478 ekor.
Kadang-kadang dia sedih, kadang-kadang dia.
Nah, apakah ada upaya yang sebenarnya telah dilakukan untuk mencegah penutupan pabrik? Melihat banyak investor asing yang menanamkan modal di Indonesia, apakah strategi Bata tutup pabrik ini kurang tepat di tengah pertumbuhan industri di Indonesia?
Seperti ini untuk melakukan berbagai upaya-upaya mitigasi dan antisipasi gitu.
Aryo dan Sastiviani tidak menggunakan arsitek ataupun desainer interior.
Nggak tahu, maksudnya nggak pengen main DBL juga sih, nggak ada rasa kayak gue pengen DBL, enggak sih.
Karya-karyanya juga telah dipamerkan dan diapresiasi.
Kalah di quarter final sama Edi Kurniawan.
Dan dari hasil audit ada kerugian negara.
Dinyatakan pelakunya tidak bersalah.
Kalau di sana mangut lele, kalau di sini mangut manyun. Jadi kembali ke kampung halaman rasanya.
Lebih dari dua kali lipat, hampir tiga kali lipat gitu.
Dengan harga Rp10.000, para pembeli bisa menikmati segelas es dawet dengan isian dawet, tape, susu kental manis, gula aren, dan es batu serut.
Menurut Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas angkutan jalan,
Terus malah nggak dapat minute play segala macam.
Mempermainkan data untuk kepentingan klien.
Tumis bawang putih bersama daun salam dan oregano.
Ini juga kan Bata ini perusahaan yang berskala global ya.
Nanti yang best of five nya baru di final ya.
Jadi angkatan gue tuh gue, Taufik, Rizky Indra Prasto, Kiki. Iya.
Walaupun bisa dikatakan kompetensi yang dalam masa uji coba ini belum begitu banyak.
Kalau misalnya di dalamnya sih gue yakin bisa ya.
Emang diatur pola makannya. Soalnya di sana, malah di sana tuh makan tuh udah kayak all you can eat gitu. Mau kapan pun mau nambah, mau.
Anda bisa menyantap paella di restoran Spanyol yang ada di Indonesia.
Yang kedua, Anda harus mau untuk mengevaluasi diri masing-masing.
Dan terkait dengan memang bagaimana suasananya.
Baik yang belum ngerti juga gitu.
Ada sayur, ikan, telur, daging ayam maupun sapi, hingga beragam gorengan, semuanya lengkap di sini.
Tapi sekali lagi kalau memang ternyata betul yang diekspor ini adalah biji nikel, maka jelas-jelas ini adalah sebuah pelanggaran dan siapa pun yang terlibat itu harusnya dihukum.
Buat SM sama PJ juga kan masuknya bakal telat gitu ke Santika ya.
Mungkin karena itu juga sebaiknya.
Maksudnya gue nanya ke coachnya Prawira.
Semuanya gerakannya keluar gitu.
Jalan Imam Bonjol, Jalan Pangeran Diponegoro,
Grup yang sama, cuma kalau yang gue pribadi itu berperan sebagai desainernya doang.
Terus Koko melibatkan anak-anak di Indonesia.
Oh, pemain-pemain tinggi itu di mana aja sih.
Dada, paha itu duluan.
Nah, terus ini diviralkan di media sosial seperti TikTok dan secara konsensus oleh netizen.
Jutaan yang nggak dibayar juga pernah kita alamin.
Biar diseret ke pengadilan.
Dorongan untuk pasal pasal tersebut agar dihapuskan.
Tapi kalau misalnya bahas kuatnya PJ sebenarnya ya, masih banyak yang belum perform ya menurut gue.
Emang ada ya nggak punya ya? Pertanyaan basa-basi banget tuh.
Kecuali ya, kecuali kalau pemain-pemain model-model Gary Jacobs gitu kan.
Bisa dilihat korelasinya apakah signifikan dan positif.
Proposal diterima, gencatan senjata akan dilakukan.
Di awal lagi ada buaya Pak Adit.
Karena gini, kontrak kali.
Dengan resep yang turun temurun, kini es coklat dikelola oleh generasi kedua.
Dan mempelajari isi brosur yang ditawarkan.
Tarif resminya itu pun kalau di fisik derek kami itu kita cantumkan.
Betul, tetapi jangan pakai pendekatan.
Yang penting dia udah bisa dapet beasiswa di salah satu universitas yang lumayan oke juga di NCAA-nya kan.
Andai, setuju atau nggak setuju?
Kalau ke sana tuh bagus, soalnya bisa melihat Kakawacing sangat bagus.
Dampaknya jadi agak lambat perkembangannya. Ini asli nih kalau dibikin tumisan ini enak banget loh.
Membuat wisatawan perlu menyiapkan biaya lebih besar.
Nah, stepnya ada 3 step di sini.
Ada beberapa faktor sebenarnya yang mempengaruhi kenapa kereta api nggak bisa berhenti mendadak tadi.
Melampiaskan kekecewaan di dunia, kemudian menemukan peristiwa di dunia olahraga dan sebagainya.
Diikuti Kabupaten Sabu Raijua.
Presiden harus membentuk satu tim di Papua untuk dua hal.
Selanjutnya adalah bagaimana memperbaiki yang sudah ada terjadinya tindak pidana ini. Demikian.
Iya, soalnya lihatnya di Semarang.
Tapi isunya sebetulnya bukan di gratis atau tidaknya.
Ini ada urusan pemerintahan, ini urusan pribadi, urusan keluarga, ini kan sangat ketat.
Kita ingat, mungkin masih hangat-hangatnya suasana ganyang Malaysia dan sebagainya.
Mereka punya kriteria ya.
Bukan hanya Suminasa, Adit melihat ternyata cacat fisik.
Ya, dibangun lagi, terus dibangun. Kalau sekarang itu kan beda lagi.
Nah, di Ragam Kuliner kali ini saya mau kasih rekomendasi warteg di Jakarta yang udah terkenal enak.
Juga termasuk mama bisa ke.
Terinspirasi dari food truck yang kerap ditemui di Korea.
Dengan masa pemeliharaan hingga panen berkisar 3 bulan saja. Sebagai perbandingan nih, udang.
Di Prancis menemukan kasus.
Syukur banget pindah ke Sunter gitu.
Iya, Michelle. Michelle yang suka nerobos-nerobos masuk terus, masuk terus di.
Ketika perahu
Karena kita pengalaman sebelumnya 2005, 2000 berapa, itu berkali-kali naik.
Dan yang pasti gurih banget.
Yang membedakan adalah level kompetisinya. Ya, ya.
Di sini pengunjung bisa berolahraga menggunakan alat seperti di tempat fitness secara gratis.
Ya, segituan lah tingginya.
Sedikit apa ya, kalau gue pribadi sih kayak.
Tetapi dengan tetap menggunakan atau memperhatikan protokol kesehatan.
Inilah video seorang guru honorer di Sekolah Dasar Negeri Tirulor,
Betul, betul, harus basicnya.
Nah, tentunya kan sama kayak moda transportasi di pesawat juga.
Dan ingin mandiri ditunjukkan pula.
Jadi sebagai contoh gitu loh.
Karena banyak sekali dibincangkan di tengah masyarakat.
Walaupun tentu kewaspadaan masih harus tetap tinggi gitu ya.
Mimpi warga Indonesia untuk dapat menyaksikan grup band asal Inggris yaitu Coldplay untuk manggung di Indonesia.
Indonesia juga tetap harus menangin kualifikasi gara-gara apa ya Chen ya?
Jadi nggak tega, Bo. Jadi gue nya juga pusing, ya udahlah nggak apa-apa dibayar pakai cinta.
Soalnya hanya di Indonesia.
Kayak misalkan kalau misalkan itu adalah berita yang lumayan besar gitu ya, pasti kan dia kebenarannya juga akan bisa terlihat ya di internet lainnya gitu.
Pick up game-nya Rocky itu waktu itu tuh emang ide dari gue sama Rocky gitu loh.
Ya, harapan kami dari pemerintah daerah bisa memfasilitasi bagaimana penggunaan sumber daya ini secara bijak gitu ya.
Nanti kamu telurnya tiap hari yang banyak.
Saya cari memang untuk museum di satuan, baik itu di batalion, di Kodim, termasuk museum militer.

Yang digunakan para kusir delman tersebut.
Ada sekitar 500 ribu warga negara Indonesia yang masuk ke dalam kategori penyandang disabilitas mental.
Setidaknya kan at least kita mencoba dah dengan squad baru dibanding kita squadnya gitu-gitu aja.
Yang membuka amplop gajinya selama sebulan.
Berkontribusi pada munculnya kantong-kantong kemiskinan baru.
Ibu, gempa yang terjadi pada tadi sore di Banten terasa di kota mana saja, Bu?
Atau untuk mengentertain keluarga Anda selama libur Lebaran.
Berpadu dengan gerak lihai sang peracik teh.
Gue lebih ke BEP kayaknya, nggak ke PR deh.
Nah, saffron ini yang bikin paella menjadi makanan yang premium.
Nah, ini buat Vincent sama teman-teman yang bukan dari orang Bandung nih.
Jadi kalau ada orang bilang dia pilotnya kurus macam itu, ya itu wajarlah.
Total karyawan tim kami di teknis itu ada 8 orang.
Gue kira juga bakal tight game gitu kan.
Adik-adik saya ikut ini. Yang kedua ikut atletik, yang ketiga renang, yang keempat bola.
Atau masalah kesehatan akibat kurang olahraga.
Saya rasa pelatihnya udah keren banget gitu ya.
Nah, nanti didampingi hanya oleh dokter, tetapi juga oleh apoteker di sana.
Makanya kan keren ya gitu kalau.
Kayaknya angkatan saya nih emang udah waktunya pada pensiun kali ya.
Yang pertama, kita harus tahu kondisi tubuh kita dulu gitu.
Jadinya dari awal dia berubah dari sistem yang aman circuit switching menjadi packet switching.
Jadi itu dua fenomena yang berbeda.
Ada banyak namanya sih tadi gue lihat kan.
Itu katanya sempat ada penolakan dari PB Jarum juga.
Lalu bagaimana mekanisme jasa konsultasi dan pengiriman obat bagi pasien yang menjalani isolasi mandiri?
Karena kita juga mau merasakan.
Karena kita saling berkiriman makanan.
Kalau kita memang menjalankannya secara ikhlas dan dengan menjiwai segala sesuatu.
Jir, berarti lu di tahun ini jadi.
Si tentang fenomena ini kayaknya.
Dan kalau kita sehari-hari mungkin merasakan panas, apakah itu kemudian dikategorikan masuk dalam suhu panas?
Ke sekolah karena mereka memerlukan biasanya cash ya untuk membayar uang sekolah.
Imron tak bisa membayangkan bagaimana hancurnya perasaan teman baiknya saat ini.
Diprediksi akan mengalami kenaikan.
Nah, di sini kami mau memanfaatkan teknologi AI untuk membantu para perancang dalam menyusun regulasi.
Salah satu paket terbesar yang diumumkan dalam anggaran adalah paket Future Made in Australia.
Terminal bus antar kota antar provinsi Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Apakah itu kemudian membuat mungkin ya Pak Pandu,
Itu baru kita publish dan kita ulas.
Terus ke Koriki kalau saya tuh gitu.
Terus baru 10 kilo sekali langsung dua half marathon, terus besok langsung ini gitu.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Pemandangan yang indah ini sangat sempurna.
Sen, katanya timnya udah dibagi ya?
Merupakan sumber dukungan yang besar.
Berkat kegigihannya, Ade kini mampu meraup untung hingga jutaan rupiah per bulannya.
Ini menurut saya sangat bervariasi tergantung kesiapan.
Terus ya udah. Habis itu kita tidak mau kalah. Jadi yang bikin Michelle kayak begitu, saya dorong dia, habis itu saya taruh sike gini.
Kami petani garam sangat menyambut baik.
Bagi teman-teman di SMK misalnya.
Apa namanya, ledakan lagi untuk kasus baru.
Namun Ahdiani mengingatkan bahwa tidak perlu mempunyai jabatan tertentu untuk berbuat sesuatu.
Tentang restricted free agent, kita bahas ini dulu ya.
Juga tentu akan melihat perkembangan.
Oke, udah. 1, 2, yeay.
Nah, minggu ini udah ada Tri Hartanto dan mungkin ya Winston ya bisa dibilang ya.
Sma ya. Dari segede bocah ya.
Karena di politik tidak ada, Mas, di politik.
Ini punya potensi untuk menurunkan.
Dari sana kami menyusuri terowongan dan menjumpai jendela yang dahulu berfungsi mengontrol air di dalam terowongan.
Sebenarnya sebelum akhirnya Pak Prabowo secara resmi memilih Gibran.
3 hari pertama itu antara 50 sampai 75% jatah racikan.
Dan juga dengan Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Dan sekali lagi terima kasih atas penjelasannya.
Jangankan starting gitu ya.
Kita akan masuk di kedalaman 3 meter, kita santai dulu situ.
Minggu depan latihan ya, jam segini, tanggal segini di sini. Oke.
Waktu itu kalau nggak seingat saya set ketiga kan jus-jusan.
6. Kelas 6 itu udah bener-bener basket. Udah masuk klub.
Pak, lalu ke komoditi tadi Anda katakan eskalasi politik, geopolitik kawasan Timur Tengah, Israel, Gaza ini.
Kehidupan beragama di Lombok dan Nusa Tenggara Barat sangat terjaga.
Dibangun setiap perusahaan kan menyampaikan laporan kegiatan penanaman modal setiap tahun begitu ya. Dan tentu
Kemandirian masyarakat mengelola energi ramah lingkungan.
Jadi kalau meningkat sampai 30% dengan produksi tahun.
Ini sebenarnya faktor penyebabnya apa saja sih, Pak?
Banyak dapat gelar, nggak dapat gelar yang terakhir. Ya kita memang persaingannya ketat sih.
Walau nanti emang tidak sesuai ekspektasi atau misalnya tidak dapat apa yang kita harapkan gitu. Setidaknya.
Sebatang pohon jeruk pamelo bisa menghasilkan 100 buah lebih dalam sekali panen.
Nah ini sebelum ngobrol panjang tentang akademinya.
Lea lebih nyaman tinggal di Surabaya dibanding di Jakarta.
Mungkin gitu. Jadi semangat semua buat calon atlet e-sports ya di Indonesia.
Anak-anak dan bayi sebenarnya selamanya.
Turun itu.
Atau mungkin bahkan mencetak juara lagi?
Biaya yang harus dikeluarkan untuk pengobatan pasien kanker jenis lain.
Lalu seperti apa ya rasa dari Mamey Sapote alias sawo raksasa ini?
Mulai dari pemukulan, penyetruman, diberikan makan dengan cara-cara yang tidak manusiawi.
Setelah timnas tuh dia namanya naik banget abis itu pokoknya.
Itu dari kebersihan kucing, cara merawat kucing.
Tapi hari ini bikin atas gula.
Khususnya mereka yang baru kali pertama ikut karena penasaran.
And that's only a few weeks away.
Ada oseng-oseng mercon di Warung Buyati yang sudah berdiri sejak tahun 1996.
Memang penghasilan yang didapat dari youtuber betul tuh.
Tapi nggak terlalu banyak. Ini enak banget.
Sudah tidak sabar untuk menyaksikan konser pertama kali.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Kita nggak tahu kalau misalnya besok hari ini dia kalah lagi untuk keempat kalinya gitu.
Jadi bukan hanya bahasa Indonesia ya.
Apakah kilau harga emas hari ini makin terang?
Memang Bali ini sangat disayangkan sebetulnya.
Ini kan lebih pertarungan antara.
Kini yang diharapkan Sehabudin adalah anak didiknya bisa terus mengenyam pendidikan.
2020 ke Ah, berarti 2021, 2021 empat tahun keempat.
Kalau kata orang Sunda tuh udah.
Untuk bisa mengatur semuanya ini bisa dengan baik dan lancar.
Meskipun banyak yang meremehkan kemampuannya dalam berdebat.
Menteri Pertanian Murray Watt mengatakan.
Cuma setelah bonyok ini.
Kalau IBL kan levelnya sama NBA kan profesional.
Jadi boleh ya dok, anak dari kecil latihan beban fitness.
Terus kata dokter harusnya boleh main lagi kapan?
Nomor satu, kita perlu melakukan evaluasi.
Nah, maka tercetuslah buku petualangan berpetualang di Natuna seperti itu.
Dan kalau makannya sendiri, quote unquote itu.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
Dalam waktu dekat ini akan segera kita coba lakukan untuk kegiatan tersebut.
Selamat pagi, Pak Tauhid.
Cuman gue gak tau sih, Coach Eman sendiri melihatnya gimana nih?
Penyakit ini karena ini penyakit yang baru.

Ada banyak lagi lah kekecewaan-kekecewaan yang akan muncul.
Pada dasarnya apabila Kekah tadi bisa bermain di wisata mangrove yang ada di Desa Mekarjaya ini.
Untuk melakoni window 2 ya lawan Thailand.
Increase hits them.
Dengan harga cabai rawit di tingkat petani mencapai Rp35.000 per kilogramnya.
Dan saya kira mungkin di akhir tahun baru mulai pergerakan.
Situs pemandian kuno ini mengalami beberapa kali pemugaran.
Sekarang kami lagi memantau burung maleo yang ada di kawasan Batu Menangis. Biasanya pagi-pagi itu sekitar jam 6 akan ada jantannya dulu turun ke bawah, kemudian nanti akan disusul.
Itu kan syarat monetisasi itu kan.
Sementara cangkir dihirup sebagai bentuk menghargai para petani.
Enggak lah, aku konsentrasi ke bisnis dulu.
Yobelnya pribadi juga udah MVP berapa kali ya Yobel.
Penghasilan mereka per bulan rata-rata 500 ribu hingga 1,5 juta rupiah jika bekerja setiap hari.
Pertama, kelasnya harus kondisinya ventilasinya bagus.
Jadi kalau misalnya kita bicara tentang timnas Indonesia.
Terus nanti singkongnya akan dipotong-potong oleh Pak Tatang.
Karena diprediksi di tahun 2023 ini akan ada lonjakan dari jumlah pemudik yang lebih besar dibandingin tahun-tahun sebelumnya.
Biar apa? Biar kita mudah melakukan tracing atau penelusuran.
Iya, dalam konteks yang saya pegang.
Iya, Tasya itu kan ajak, "Lea, ayo." Terus temannya itu cuma satu-satunya Tasya itu.
Menurut gue dan mungkin udah rahasia umum juga ya.
Baik, Mas Acu, ini dilihat sepertinya strategi pemasarannya yang tidak bisa mengadaptasi begitu ya.
Binba Cup lah, apalah, sekolah, cup-cup gitu.
Ya, di dalam ruangan, kemudian ada tanaman. Tapi setelah saya timang-timang, saya konsultasi dengan beberapa teman.
Oke, besok KBRI akan mengirimkan bantuan logistik melalui apa?
Apa pun ya kita mau meningkatkan kapasitas masyarakat kita, literasi itu harus menjadi harus memegang peranan penting.
Kebijakan ini diambil untuk lebih memproteksi para nakes yang rentan terpapar COVID-19.
Terus lu sebenarnya ini gak sih, Le? Pernah mimpi gak sih, Le, lu bisa bawa nama Indonesia juara gitu?
Serta juga suplemen yang sesuai dengan guideline juga.
Di samping juga ya secara makro saya kira kita melihat kondisi ekonomi kita juga.
Berikut liputannya dalam segmen Demi Cuan berikut ini.
Para housekeeper di tempat ini bisa mengerjakan kegiatan seharian.
nah yang menarik dalam undang undang ini adalah bagaimana undang undang pdp mengatur
Dan selanjutnya dengan tagline yang sekarang Energizing Your Nation, nantinya kita juga ingin mereka bisa memberikan dampak positif kepada lingkungan sekitarnya.
Siapa pun pemerintah yang berkuasa selanjutnya akan menjadikan proyek infrastruktur sebagai salah satu program prioritas.
Lu kemarin sempet ke US tuh berapa?
Akibat terkena paparan sinar matahari terus-menerus dengan perlindungan kurang tepat.
Mungkin yang lain dulu, mungkin jawab yang lain, yang lain.
Soalnya ini sudah di bawah 1%.
Berlangsung dengan cara-cara yang penuh dengan kekerasan.
Lantaran pengaruh Portugis yang dibawa ke Nusantara.
Berawal dari kegemarannya memotret dan mengoleksi mainan sejak kecil.
Karena ini sesuatu yang masih belum clear.
Gue punya pemain 180, ada beberapa orang nggak pernah gue bikin dia harus bermain di posisi center.
Lalu secara jadwal juga.
Le, tapi kan lu kan anak pertama dari 4 bersaudara ya, Le. Lu adik-adik lu sekarang ikutin basket juga atau atletik?
Dan etika itu bukan dipikir, Mas, letaknya, tapi dirasa.
Menjadi domainnya spesialis kedokteran olahraga?
Selama 48 jam lamanya. Mereka siap menghadapi liarnya alam bebas meski baru menetas.
Terus Le, terus pulang-pulang ke Jakarta, terus ke Merauke bawa medali, gimana Le respon orang tua Le?
Kawasan ini dikelola oleh Kesatuan Pengelolaan Hutan Produksi.
When I say manage, it's around being able to pay my bills.
Liganya, dari pemain pemainnya, apa pun itu.
Tidak boleh berkata bohong di dunia analog.
Dalam sehari bisa melayani tambal ban hingga 10 kali.
Berani untuk berkomentar negatif.
Para pendengar setia Abastalk.
Mengingat statement dari Jerome Powell sendiri.
Buat di FIBA tuh highlights boleh lah. Mau jadi thumbnail sih, mau jadi thumbnail juga bagus tuh.
Memaparkan studi yang mendeteksi adanya varian baru tersebut terhadap 12 orang.
Terakhir Pak, sebenarnya kalau di ruangan ini itu memonitor pesawat start dari ketinggian berapa, Pak?
Soalnya sempet smp kelas SD sampe dibeliin sepatu bola.
Pengen dominan juga di paint area gitu.
Saya akan jelaskan kalau pendekatan saya lebih ke soal paduan kata.
Di antaranya handuk dan pakaian Venna Melinda yang terkena bercak darah.
Soalnya aku dari sekolah atlet yang latihannya setiap hari.
Sama halnya dengan Pak Obot yang sering kali tak menerima uang biaya perjalanan.
Kemudian ada juga yang punya ide.
Ada yang bisa dengan lancar meluncur dengan kaki berpijak pada dinding.
Kita sudah punya belum ya Pak komisi independen ini?
PT KAI juga meningkatkan jumlah penumpang dari 80% kapasitas menjadi 100%.
Dan beliau kan tegas kemarin juga mengatakan bahwa beliau tidak cawe-cawe.
Jadi tidak lagi bertindak dengan untuk kepentingan buruk mereka. Gitu.
Caranya, menunjukkan fakta-fakta perubahan negatif yang terjadi pada dirinya sejak menjalani hubungan.
Abdul Hakim, itu pernah kita undang semua ke Lampung Timur.
Nah, Ko Riki punya kualitas yang benar-benar.
Mungkin cederanya mungkin.
Ja, daripada lama-lama kita ngomongin tentang latar belakangnya Reja ya udah.
Makanya menyantap durian menjadi agenda wajib jika kita melancong ke kota ini.
Aduh lupa gue pernah diceritain sama Coach Ahang soalnya gue.
Keindahan Masjid Nabawi sungguh menyejukkan dengan desain payung khas di sepanjang pelatarannya.
Zoom meeting ya dengan beberapa apa, dengan salah satu platform dan juga.
Katanya saya tidak sendiri sama partner saya.
Tapi justru orang-orang dari keimanan yang lain pun.
Kalau sekarang ya, ya, ya gitu ya Mas.
Sampai dengan awal All England tanggal 17 Maret itu sendiri.
Oke, jadi hari ini pemirsa di depan saya udah bahan-bahan karena kita akan membuat es kelapa jeruk.
Di wilayah SPBU Koko Pertamina Retail,
Dan juga akan mengambil bukti dari rekaman CCTV.
Saya pikir di sini ada salah satu yang namanya fear of missing out gitu ya.
Bagi pengendara roda 4 yang hendak keluar di exit tol ini,
Nah, khusus untuk sepekan ke depan.
Yang membeli CGM mungkin tidak menyadari.
Tekstur yang pulen dan kenyal membuat nasi sorghum enak disantap.
Justru di awal-awal gue ngiranya Bima Perkasa bakal jadi itu tuh bener kan.
Itu kadang pulang ke desa itu seminggu sekali katanya.
Namun ketika dikonfirmasi ulang pada Minggu 8 Januari.
Singkat cerita kita kerja sama bareng gitu loh.
Dari Amerika itu, lu dapet pengalaman apa aja?
Coaching staff juga melihat kekurangan itu lah ya.
Karena bagaimanapun proposal yang tadi disampaikan oleh Pak Erlangga.
Selama ini guru-guru di sekolah itu tertekan gitu ya.
Halo, good morning. Nah, weekend-weekend ini tentunya pengen masak-masak ya buat kalau misalnya mau
Kami telah menyampaikan nomor hotline KBRI Tokyo dan juga KJRI Osaka.
Lokasi terakhir yang harus saya bersihkan sebagai housekeeping hari ini adalah area publik.
Introspeksi diri lagi sih.
Begitupun rekomendasi, kemudian juga visi misi yang sudah dirumuskan.
Sisi lain dari proyek-proyek strategis nasional seperti Bendungan Jati Gede.
Tapi ya tetap pakai masker, cuci tangan terus, segala macam sih. Iya.
Sehingga dengan adanya buku yang beliau kumpul koleksi di rumah taman beliau ini, anak-anak mudah untuk datang ke sini baca buku.
Mengeluhkan mengenai beasiswa yang
Ya. Yoi, bahannya bagus.
Rafah itu kan bordernya Mesir begitu ya.
Jadi kami hanya mengalokasikan waktu.
Menjadi inspirasi saat ia mulai membangun rumah idamannya.
Ya, kalau Bumiayu orang kepikirannya ketan pencok.
Masih satu kepemimpinan dengan Pak Nurul Ghufron, tiba-tiba berhenti karena Lili mengundurkan diri sebagai pimpinan KPK.
Ini soalnya apalagi ya yang sekarang menghajar PSI habis-habisan.
Warga tampak antusias mengikuti kirap seni dan budaya ini, apalagi selama pandemi COVID-19 Grebeg Sudiro tidak bisa dilaksanakan.
Salam sehat, semoga kita sehat-sehat selalu ya dok ya, fisik, jasmani, rohani, semuanya sehat.
PKB itu rata-rata quick count-nya itu di 10 lembaga itu 10.
Ya, anaknya Koko Latih gitu loh.
Senilai 23 miliar dolar.
Dan ingat, atraksi debus ini hanya boleh dilakukan oleh profesional, bukan untuk ditiru.
Karena kita tahu ya Mbak Putri, karena sekarang ini sudah banyak begitu calon anggota legislatif yang sudah memasang baliho.
Lu bayangin misalnya tambah pick kedua ini pun.
Maka pihak-pihak yang terkait dalam hal ini pengusahanya, kemudian perusahaan yang mengeluarkan certificate of analysis.
Pokoknya kita tetap update ya di Instastory.
Waktu itu Coach Andro belum di ini, belum di Tangerang Hawks, masih di UPH.
Inilah yang membuat sirkulasi. Hindia dan Pasifik.
Kemudian juga pakaian tamu hingga beberapa barang-barang lainnya.
Bisa meyakini bahwa anak-anak aman di sekolah dengan situasi new normal ini gitu saya kira.
Bisa misalnya Dukuh Atas Fashion Week atau Citayam Rebirth atau Citayam Fashion Show gitu.
Oke Pak, kita langsung saja. Kita tahu bersama.
Bisa, boleh pakai agar-agar juga boleh.
Dalam postingan di Instagramnya, ia menyampaikan berikut ini.
Tenang, jika kebingungan, Anda bisa mencari orang ini.
Harus tahan suhu panas dan siapkan tenaga yang kuat untuk menempa.
Ini ya kalau yang paling kami pentingkan sebenarnya dari teknologi.
Ketan pencok itu kita per 10.
HP gue Xiaomi jelek banget loadingnya. Lag.
Karena pas lagi lawan Thailand tuh merupakan apa ya?
Soalnya teman-teman, sahabat-sahabat pada ke sana juga. Jadi ikut aja.
Iya, number one player lagi di Indonesia cukup lama gitu kan.
Metode survei waktu itu yang kita lakukan adalah.
Wah, jangan marah-marah dong. Ini bukan untuk menyusahkan ya.
Istilahnya sebelumnya ketutup sama.
Sebagai negara warga negara Indonesia.
Tapi dia comeback terus juara lagi.
Kalau yang belum dikukus itu bentuknya masih seperti ini ya.
Bahwa seseorang akan menggunakan monitor ini.
Kalau enggak, ya udah jangan berkecil hati.
Lolos hanya 100. 100 sekolah.
Lawrence Stephen Oi itu yang bakal dicari sama.
Mungkin ada pengumuman resmi besar kan.
Dan selain itu perlu dipenting yang perlu masyarakat ketahui bahwa.
Dibanding wilayah lainnya di Indonesia.
Tapi gue pengen tahu bro, lu emang sebenarnya dilahirkan oleh keluarga yang suka basket juga atau enggak?
Kita melihat masih terus adanya kenaikan dan lonjakan.
Yang unik di sini adalah milih berasnya.
Jadi dulu ini adalah perkebunan, perkebunan kelapa.
Tetapi kecepatan dan juga daya jangkaunya ke berbagai negara.
Jadi banyak komunitas yang datang ke Kaleb dan juga bisa memberikan manfaat.
Menurut gue kayak Galang sama Ismail Toib itu bukan pemain offense ya menurut gue ya.
Guard-guardnya terutama Prastawa, Regi, Agassi ya.
Masih bisa kerjain sendiri.
Bedanya adalah variabel waktu.
Ya, dapat kami sampaikan update bahwa sejak gempa bumi terjadi pukul 16.10 waktu setempat kemarin.
Jadi mereka berusaha membangun aliansi dengan negara-negara lain di Arab.
Kita nggak punya kesempatan untuk mengoreksi.
Yang kita kritik itu adalah satu kebijakan beliau yang mencela-menceli.
Nah, tentu sebagai bantu presiden.
Dan yang pasti adalah kita pengen lihat juga Coach Milos ya.
Dan menambah daya tarik bagi pembeli.
gerakan Amerika Serikat yang berusaha mencegah peran komunisme.
Seorang Belanda yang dikirimkan ke Sawarna.
Rivaldo terutama kan GM bareng kan, main bareng. Terus lagi nyari sekolah. Oh, gue sekolah mana nih? Udah mau lulus, masih bingung tuh nyari sekolah yang bagus basketnya.
Sorry, sorry, sorry. 168.
Rusun kosong ini berada di daerah Bintara, Bekasi, Jawa Barat.
Menurut pedagang, penjualan es dawet saat Surabaya dilanda cuaca panas mengalami peningkatan sekitar
Secara dignity seniman akan dapat. Gitu.
Temi tuh udah cum laude 3,5 tahun loh.
Karena serangga, ini bolong-bolong ngerusak bijinya.
Nah iya, habis narik tiga itu aja gue udah makin bingung tuh mau nyari siapa.
Kolam awan di Bukit Lolai, Toraja Utara menjadi dermaga awal saya menyelami eksotisme Toraja.
Kita stres, kita punya bos dimarahin sama bos.
Dan menurut saya memang sebuah tren terjadi dan ini menjadi milik kita semua.
Agar air dari Sungai Logawa tetap mengalir ke enam desa.
Dondo baik, dondo tamak di koko.
Seperti dari negara Amerika Serikat, India, Australia, Arab Saudi, hingga Rusia dan negara lainnya.
A far higher risk to life and property safety. Kekhawatiran lain.
Juga ruang perkantoran. Tapi di Kodim 0502 Jakarta Utara, kontainer bekas seperti ini.
Dan kami sudah kumpul kembali melalui Vicon dengan teman-teman di daerah.
Dan ini bersamaan dengan kondisi geopolitik yang berkembang di Timur Tengah waktu itu.
Motif anyaman dan pernak-pernik yang ditemukan dalam rumah.
Data-data terbaru mobilitas.
Tapi big man satu ini nih cukup ini.
Kalau kita udah sempat nanya ke Rivaldo gitu.
Itu sekitar mungkin 19 kasus per 19 juta suntikan, ya, orang yang disuntik.
Rekor mereka tuh 11-11 loh.
Terhadap persoalan misalnya yang terjadi di internal Partai Golkar.
Di situ ada salah satu yang emang.
Saya yakini Pak Presiden kita adalah seorang yang demokratis.
Menjadi anugerah tersendiri bagi warga Sumba.
Kalau komunikasi sama Pak Erick, friend.
Oh, ini si Vincent suaranya pasti ada orang ya?
Begitu untuk nantinya akan dilakukan scan barcode sebelum mereka masuk.
Jadi ini membawa Beetle Battle ini nggak sekedar gathering, tidak sekedar meet up.
Bisnis farmasi dan obat-obatan kini meningkat, termasuk di dalamnya parsel yang berisi.
Rebound, lari sendiri ya kan?
Sampai saat ini ketua umum partai kami masih.
Sama klub, sama private tuh udah gabung.
Jadi gue nawarin ke klub gue aja waktu itu ditolak mentah-mentah. Gitu.
Itu yang kami yang ada terjadi pada mereka.
Gaya kepelatihannya kayak gitu, dia marah marah.
Satu hal yang saya pelajari di sini memang semuanya harus serba cepat.
Di Arab itu ya unta, kurma, ya bentuknya bulan sabit begitu.
Dan akan dibawakan lagu-lagu seperti Fix You.
Cukai rokok elektrik akan meliputi jenis padat, cair sistem terbuka, dan cair sistem tertutup.
Cuma ya Ibaka lebihnya kan dia bisa nembak tiga ya.
Agensinya tidak ilegal, tapi legal, berarti nggak resmi ya Pak ya? Resmi. Tapi ya.
Nah, tadi pertanyaannya apakah rencana kenaikan gaji ini direspon oleh pedagang dengan menaikkan harga bahan pangan ya?
Nah, sekarang begitu kelas dua.
Kalau ada yang mau disampaikan.
Pusat, serta sejumlah anggota KPU provinsi dan kabupaten kota yang diduga menginstruksikan untuk mengubah data parpol dalam sipol dengan mengubah status tak memenuhi syarat menjadi memenuhi syarat untuk menjadi peserta pemilu.
Apakah ini hanya karena pengawasan saja atau memang ada oknum yang terlibat, Pak Toha?
Everyone has their own times, bro. Nah,
Putih Ivan Budi, Akun Coro, Jakarta.
Sehingga cita rasa itu benar-benar yang sudah, ya inilah betutu.
Namun masih ada 22 stadion lain yang akan direnovasi.
Lighting-lighting studio yang kita punya kan itu kan untuk orang.
Kan dia harus segera back to sport.
Wah, ini yang kemarin sepeda viral itu ya, Nek.
Kalau atlet angkat besi kan mereka udah conditioning dari semenjak kecil untuk menjadi seorang atlet.
7 jam.
Rammang-Rammang dikenal dengan konsep ekowisata yang menawarkan keindahan alami gugusan karst dan kehidupan pertanian alami masyarakatnya.
Angka ini tumbuh 51,8% dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
Bahan-bahannya ada seperti tomat, cabai merah, cabai rawit,
Bagi kejaksaan untuk benar-benar menggali kebenaran material dalam proses hukum ini, dan sayangnya itu tidak terlihat dalam proses persidangan.
Jadi seharusnya kalau misalnya memang pemerintah mau mendengar, apa namanya, DPR ya sekarang mendengar.
Mungkin apakah masyarakat di Indonesia ini sudah cukup aware begitu dengan
Dan ya terbukti kita kasih selamat dulu kali ya buat Dewa United kali ya.
Kecamatan Gurah, Kabupaten Kediri, bernama Marga Cista.
Kemudian kita bicara mengenai investasi risiko rendah.
Mental game sama mental dia main, dia pede banget.
Namun ia sendiri memiliki dua orang anak yang berkebutuhan khusus, yang menurut McCoy Bevan merupakan situasi yang tidak menguntungkan bagi semua anak yang terlibat.
Ke depan seperti apa? Ini kan KPK tengah menjadi sorotan kisruh dari internal, apalagi juga ada sidang kode etik dari Dewas KPK terhadap para pimpinan KPK yaitu Gubernur Gufron.
Ini kan yang kerap kali sebetulnya melakukan praktikum.
Dan tidak ada yang membayar pada anak-anak yang sedang dilakukan pemberian obat fomepizol.
Karena berangkat dari pemberitaan 2 pekan terakhir, itu sudah tersiar di tengah masyarakat dengan pernyataan dari struktural KPK.
Untuk jual beli ataupun alat tukar.
Berdasarkan harmonisasi pengaturan perpajakan.
But I'm open to hearing about other areas, e.g. transport or airlines.
Yaitu kolam renang dan sedikit taman, jadi memang kita ingin explore.
Nah, ini singkat cerita terus akhirnya lu bisa pindah ke UPH.
Bahkan di sini sempat menjadi lokasi syuting.
Target sih ya kalau gue banyak banget kayaknya pengen di.
Tek disediain, disediain, disediain, disediain.
Ya udah gue lanjutin waktu itu kerjasamanya sama dia.
Pasien akut yang ditempatkan di kamar isolasi.
Australia harus berbuat lebih banyak daripada mengatasi atau menyelesaikan permasalahan ini.
Tapi kalau kualitas sih.
Wilayah kita dikontrol oleh dua samudera besar.
Gue pegang itu kan, lu kalau misalnya KRL ada yang bulat.
Sepertinya banyak sekuel-sekuel yang tidak diusut oleh kejaksaan berkaitan dengan penanganan perkara korupsi BTS beberapa waktu yang lalu.
Sedangkan untuk kuahnya berasal dari telur dan tepung maizena.
Wih, Avan tinggi segitu main posisi.
Pihak penyelenggara sistem elektronik yang meminta data sebagai controller.
Dan yang harus kita waspadai adalah pemukiman warga yang ada di bantaran kali sungai tersebut.
Karena kan kita sama-sama tahu itu si.
Untung saya masih mengalami ini pada akhir umur-umur saya yang udah 70-an ini.
Saat ini produksi ketan penco dilanjutkan oleh Aminah putrinya dan generasi ketiga yaitu cucunya.
Tapi ternyata yang nggak kalah susah itu bikin si lepitan daun-daunnya.
Akan mulai terlihat lonjakannya.
Selama keikutsertaan kita di SEA Games.
Artinya ketika kebijakan ini mau ditetapkan nanti naik gitu, itu pemerintah sudah menyiapkan berbagai langkah dalam hal aspek sosialnya.
Gimana, Sen? Kita apa lu merasa kekurangan, Sen, di Area? Bukan, bukan, bukan.
Dan rupanya akhirnya jadi ke situ.
Atau mengeluarkan statement terkait dengan resesi global ini.
Nah, akhirnya saya bikin komedian.
Tapi akhirnya bisa dapat kepercayaan di pelatih di pelatnas pada saat apa tuh, Mas?
Mereka masih bisa mencari bahan makanan seperti bambu muda ini.
Tapi kami tetap berusaha untuk memberikan semangat mereka.
2 minggu berarti sekarang kita ada tamu spesial.
Gitu. Mungkin kalau di Indonesia udah tes massal kan.
Bisa dibilang kayak gitu. Karena setahu saya sih waktu itu.
Mungkin bisa digambarkan seperti apa ini ya, hubungannya?
Jagung naik 31,5%.
Apalagi di Jakarta, warteg itu menjamur di mana-mana.
Bolsel kini memiliki 55 dive site atau situs selam.
Dan iya menurut gue imbas dari defense yang miskom tadi dan Prosper yang kurang hustle.
Harganya bervariasi, mulai dari Rp50.000.
Nggak menarik nih bahas Yufes. Lanjut.
Iya, dia pernah di tunggal, pernah di ganda, pernah di mix double.
Dan diberi olive oil, masukkan irisan tomat, bawang putih, bawang bombay, dan paprika.
Di tempat ini saya dapat melihat seluruh proses pembuatan ketan pencok.

Karena ada beberapa hal yang memang teknologinya secara.
Kalau Om memang kerja pelaut kah atau apa Om kerja? Ada
Jadi, nah ini saya singkat cerita dulu nih. Awal-awal kan Abang Beto ini datang sebagai security kan. Kita
Dengan sejarahnya yang panjang, hingga saat ini pun moda transportasi ini masih menjadi pilihan favorit bagi masyarakat.
Maksudnya pemain tiganya gitu, siapa sih maksudnya yang nonjol?
Beberapa dokter spesialis penyakit dalam khawatir.
Karena BMKG ini ada.
Nah, kalau tadi kan orang tua, Dok. Ada lagi nih.
Jadi daripada resiko nanti makin rusak lagi bannya.
Botol tuh harus jadi botol, kemasan harus jadi kemasan.
Mungkin mereka bisa jadi kuda hitam selanjutnya sih.
Waktu itu zamannya lagi kayaknya lagi lumayan sepi.
Di Palestina sendiri jelas tidak semua mendukung Hamas.
Karena rambutan itu merupakan salah satu jenis makanan favorit mereka.
Tapi gue pengen tahu nih siapa yang kira kira bisa take over perannya Rivaldo.
Jadi kalau misalnya mereka percaya terhadap beberapa lembaga survei.
Dan gue kalau misalnya bikin konten gitu ya.
Mungkin sudah memasukkan nama-nama pemain muda yang potensial.
Jadi kalau Mas Gibran diambil misalnya.
Sekarang tiba waktunya kita membandingkan getuk pisang original dan getuk pisang kekinian dengan campuran labu dan keju.
Tutut, brandnya Tutut.
Nah, kalau sekiranya dikasih kewenangan tidak bisa menjalankan secara optimal,
dari sekitar sembilan ratus watt per rumah
Sekarang aku di sini ya, kalau dibilang aku disuruh nge-shoot, aku udah dibolehin lah gitu nge-shoot.
Maupun menteri-menteri lain yang menjadi tim sukses.
Namun sajian khas Ranah Minang yang lain seperti lotek Padang atau soto Padang.
Tapi kita review lagi dari situ, briefing lagi satu sama lain, apa sih yang salah gitu loh dari permainannya.
Ini bisa dibilang 5 tim ini yang masih punya harapan untuk lolos ke playoff.
Kok tapi gue pengen nanya deh, pas waktu Popnas.
Gue sama Vincent udah pernah ada di satu grup chat.
Ada yang goreng, tumis, hingga yang berkuah. Tinggal pilih sesuai selera.
Tapi tentu ketika kalau misalkan sistem pemilu itu kembali ke tertutup.
Dan dengan buku mereka bisa membantu kita untuk memberikan edukasi kepada masyarakat.
Jadi mungkin kondisi sekolah itu harus dengan ventilasi yang lebih terbuka.
Karena pada dasarnya justru Taman Dukuh Atas inilah yang menjadi ruh dari CFW itu sendiri.
Baru kita doang ya, baru yang kita tahu ya.
Namun kini jendela ditutup akibat sedimentasi yang meninggi, sehingga jika tidak ditutup, air akan keluar dari jendela terowongan.
Ya, peristiwa berdarah tahun
Kita mengambil pemain yang memang bisa dibilang.
Transisi sebelum capai ke listrik.
Dari mulai ya dari kecil-kecilan danus lah.
Iya, kurang dikasih motivasi buat mereka.
Masih bisa diperkuat lagi.
Masjid Kuno Bayan Belek terletak di Jalan Labuan Lombok, Desa Bayan, Kecamatan Bayan, Kabupaten Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Banget. Saya belum jawab, Kak. Saya tetap mau main basket.
Selamat malam, terima kasih.
Apalagi buat orang-orang medis yang totally kontak langsung sama si pasien-pasiennya.
Baru, varian baru, subvarian.
Kalau dilihat lagi tadi resolusi PBB yang sebelumnya.
Tapi biasanya tambah jam latihan lagi.
Lah kalau alasannya telat kan bukan salah pemain, Bo.
Kalau hasilnya beda-beda, gimana punya efek?
Secara detail tidak mengerti dan tidak mengetahui orang-orang maupun bagaimana cara mereka untuk melakukan penipuan, dianggap penipuan gitu ya.
Laut seperti udang dan cumi, kondimen irisan bawang merah, kerupuk hingga.
Pudingnya dibanderol mulai harga Rp80.000 hingga Rp400.000.
Terus tenaga pelayan publik yang lainnya harus bersabar menunggu.
Walaupun sebenarnya kita nggak harus mendapat sertifikasi nakes untuk bisa handle baby sebenarnya.
Banyak komen yang tentang si Derek gitu tuh.
Sehingga lebih tepatnya mohon dibuka di laman BMKG, di situ akan terlihat tanya bagaimana tren ini, peningkatan curah hujan ini.
Ini berarti tanggal 12 bulan.
Awalnya sih saya lihat serem gitu ya.
Jadi physically dia itu di level.
Disaksikan oleh saksi dari partai partai lain.
Itu dilaksanakan secara gotong royong oleh masyarakat Bayan atau masyarakat adat Bayan gitu.
Denny Cagur kan maksudnya. Apa dia? Apa? Jali.
Dari DIPA APBN tahun 2015 untuk biaya ganti rugi.
Maka dia sehat dan dijaga seperti telur.
Gue harus ngambil jurusan yang sekolah ini pilih.
Yayasan Kaki Kita Sukasada atau YKKS pada 2009.
Iya, zaman saya pas angkatan saya paling gede di situ. Terus.
Saya dan perajin peyem lainnya mulai mengupas singkong.
Untuk menutup sesi perbincangan kita hari ini.
Setelah menempuh 1 jam perjalanan dari kota Makassar, sekarang saya sudah tiba di Maros, tepatnya di kawasan Ramang-Ramang.
Levelnya sih cukup berbeda gitu.
Konsep galeri yang sederhana namun terkesan impresif ini.
Memerlukan kerja-kerja yang terjun lapangan.
Itu kadang-kadang yang dilupakan kan, Dok?
E-sports itu adalah olahraga apa namanya membutuhkan ketangkasan, ketahanan tubuh, dan kecepatan berpikir yang difasilitasi oleh media elektronik.
Galeri Komunitas Peduli Bitung berdiri di Jalan Nantu, Kota Bitung yang menyatu dengan Q Cafe.
Gue yakin masih bakal compete banget.
Itu Tem, apa Tem?
Jadi memang ketika informasi terkait hal tersebut petugas kami dapatkan,
Pak Reinhard, apa yang kemudian membuat dive spot ini menjadi salah satu dive spot
Arya Dita Utama, Yudhistira Satria, Jakarta.
Oke, sama kayak si Dede ya berarti ya. Sama kayak si Dede.
Ya, sektor perkebunan itu banyak sekali yang dekat dengan masyarakat, ya, terutama yang saya katakan tadi.
Udah habis itu terbang deh ke Satya Wacana.
Tok ember lagi. Ya. Ya, cuci lagi ya. Ya. Baru bantu.
Nah, biasanya memang beberapa tahun terakhir juga ya dalam pemilu-pemilu belakangan juga selalu dikaitkan gitu ya.
Mungkin tim-tim juga udah tahu gaya mainnya ya.
Cuma jangka waktunya lebih pendek, Win.
Dengan fasilitas yang tidak ini toh, kurang ini jadi ya.
Pertama tuh mau masuk UPH aku.
Dilihat dari sejarahnya, Pura Mangkunegaran merupakan istana untuk Kadipaten Mangkunegaran.
2 minggu berarti 16 harian.
Satu IBL Sabda Ahesa, dia first pick.
Gue sih udah nggak berharap untuk ikutan sih, Bo.
Group Leader of Disease Mitigation Technology CSIRO Health and Biosecurity Wilna Vosloo menjelaskan penularan secara langsung cepat terjadi karena kontak langsung antar hewan maupun transmisi dengan alat dan makanan yang terkontaminasi.
Aduh, wah seru juga nih bisa bermain permainan masa kecil saya dengan anak-anak di sini.
Dari FSGI melihat uji coba sekolah tatap muka di Jakarta.
Kalau nggak sore malam. Ini sepertinya sibuk sekali nih bapak yang satu ini nih kayaknya nih.
Tidak bisa melihat apa pun di sini.
Acara pemerintah, acara apa aja.
Tergantung sama satu orang yang.
Hingga jenis tanaman paku pakuan.
Karena kita mesti betul-betul bisa melakukan redefinisi terhadap politik luar negeri yang bebas aktif.
Ya lumayan sering sih, Mas. Soalnya rasanya beda dari yang lain gitu.
Meski demikian, sejumlah ahli dan peneliti menyatakan masih ada harapan Indonesia segera dapat keluar dari penyakit ini.
Nomor dua itu kan mereka itu akan melakukan swasembada pangan misalnya.
Anda bisa menikmati hidangan di Super Rames dengan harga mulai dari 20 ribuan.
Kemudian 48.
Itu berarti kalau kuah kari pakai santan juga?
Ini loh, tujuan Koko bangun Pro Handles itu sebenarnya.
Jadi ada sendiri di kelas E itu yang saya maksud.
Bertindak untuk kepentingan negara gitu ya.
Jadi mungkin dibutuhin juga sama PJ ya.
Jadi ini adalah elemen elemen surprise yang sebenarnya paling banyak ditunggu.
Kalau saya lihat sementara ini ya, kalau pemerintah ini masih banyak kebijakannya top down.
Ibu Tineke adalah salah satu tokoh atau menjadi saksi dalam peristiwa.
Sekilas seperti foam yang membuat cairannya naik hingga meleleh di pinggir gelas.
Ya, masalahnya kalau orang Padang kan suka ke warung pagi ngopi.
Aspek-aspek itu kan sedikit berbeda.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sebelumnya dimulai sekitar bulan Februari atau sekitar Maret sampai Juli itu.
Gyeongbokgung memiliki arti istana yang sangat diberkati surga.
Pak, ini yang menarik kalau Anda katakan tadi mengenai yield Amerika Serikat yang mencapai 5%.
Masyarakat sekitar sangat terbantu dengan adanya Taman Bacaan Masyarakat atau yang biasa disebut TBM Taman Ilmu ini.
Juga ya buat Mas Burhan. Baru buat saya juga. Baru nih ya. Dalam waktu 2 jam naik 19.000 suara.
Jadi akhirnya waktu itu kalau dibilang sayang juga sih sebenarnya.
Saya kira apa yang disampaikan Dewan Pers itu mewakili ya.
Semoga yang terbaik buat lo di kampusnya.
Mempunyai wadah undang-undang sendiri dan.
Kita juga memantau misalnya Kali Krukut, Kali Mampang.
Acara yang berlangsung di Senayan Park, Jakarta ini diikuti oleh 63 peserta.
Nah, kalau di feri yang berbeda hanya ketika sudah masuk dalam wilayah pelabuhan.
Sejak hari pertama kampanye yang diutamakan adalah
Mungkin dokter jawabannya ya boleh-boleh aja sih.
Terutama program-program ekonominya.
Masa depan, Bo. Sama omset sebulan, Bo.
Dalam pertandingan, Kun Bokator dibagi dua kategori, yaitu nomor seni dan pertarungan.
Signal juga kan nggak ada terkirimkan toh.
Merawat investasi yang sudah berjalan tidak kalah sulit dibanding mengundang investasi baru seperti penanaman modal asing dan penanaman modal dalam negeri untuk merealisasikan pendirian maupun pengembangan usaha.
Paling penting sebenarnya. Jadi ketika
Pertama, penjemuran sebelum dikukus, dan kedua, penjemuran setelah dikukus.
Dengan gaya kepelatihan seperti itu juga.
Jadi dia lebih berfungsi untuk memetakan.
Jadi pas lagi gue pertama kali ngecat pun,
Perjalanan yang harus ditempuh Ridwan terkadang membuat Neni Astiani.
Dan dianggap sebagai pihak yang berlawanan ya.
Jadi pesannya saya sebagai anggota.
Proses persidangan tindak pidana di persidangan itu untuk menggali kebenaran material.
Salah satunya adalah keinginan kedua belah pihak untuk tidak saling menyebutkan.
Biji besi ini diekspor ke China itu dengan komoditi sebagai atau dicatat sebagai biji besi.
Tapi ya ngomongin tentang tim lu di PON ini, menurut lu gimana? Rekan-rekan lu dari Papua itu gimana untuk bisa bersaing level pertandingannya udah sampai mana, Le, menurut lu?
Apa resepnya nih Pak? Bisa terus berkarya.
Ya, mendingan dulu gitu, Pak.
Hal ini juga bergantung pada tempat penyimpanannya.
Terus yang ketiga yang underrated nih yang gua.
Di dalam pemerintahan yang akan datang minimal harus dibangun 40 kota baru yang selevel dengan Jakarta.
Antara kegiatan upaya pelestarian lingkungan dengan kegiatan budaya di Kabupaten Mojokerto yang ini merupakan tradisi dari para leluhur.
Ya udah langsung kenalin aja nih gestar kita juga kali ini.
Cuman ya itu ya masalahnya saya kan dulunya fans basket nih gitu ya.
Jadi sekolah saya kira sangat penting untuk bisa tetap memberikan akses belajar meskipun harus melalui PJJ.
Tugas Basri untuk menyelamatkan telur maleo tidaklah mudah.
Berbagai hasil kerajinan seperti gantungan kunci dari batok kelapa, kaos, tas rajut, hingga olahan kerupuk ikan yang dapat dijadikan buah tangan.
Karena mobil buatan anak Indonesia ini mampu berada di urutan nomor 1.
Kalau gitu gue ini deh si Yuda sama si Sniper Ju.
Baik mobil maupun motor diarahkan putar balik.
Harga jualnya kini dipatok Rp12.000 per kilogram.
Tapi kalau masak kecepetan, ya pasti jadinya terlalu keras dan susah banget buat dimakan atau alot bahasanya.
Kita bandingkan data yang ada di Sirekap dan data yang dimiliki juga oleh saksi.
Yang sudah dihitung adalah yang bukan kantong kantong suara kami.
Pinter, oke, gampang menurut gue.
Tapi mungkin ada nutrisi, ada psikologi, ada pelatih fisik, ada pelatih teknik, ada macam-macam.
Dalam waktu 19 jam.
Dihujat lu di grup yang.
Untuk menembak korban Nopriansa.
Tempat lain yang dituju adalah Raudah.
Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Dari 3.000 hektar luas.
Karena kalau khusus untuk penerbangan kan cukup spesifik ya sebetulnya ya.
Oh iya, banget dong. Kan kita udah lihat.
Gue masih salah fokus sama kacamata lu, Bu.
Mulai percaya diri lagi nih untuk mengeluarkan sejumlah produk, berikut juga dengan fitur-fitur dan juga teknologinya.
Khususnya bagi orang yang hidupnya bergantung pada obat-obatan tersebut. Sebelumnya mereka hanya
Manfaat lain dari anyaman ini untuk memaintain privacy dari dalam.
Soalnya di Mahaka itu kan rutenya kan rute mall ya.
Mudah-mudahan hari ini kita bisa ketemu mereka di dalam air juga.
Bahwa secara umum minat siswa Australia.
Tinggal masukkan saja, langsung deh sampai di B3.
Sehingga korban bisa mendapat keadilan.
Becemong semua. Awal gelap.
Penyembelihan hewan sebagai korban persembahan di Sumba akhir-akhir ini cenderung berlebihan.
Pertama, anak menjadi korban yang paling terdampak atas konflik orang tua.
Busana yang harus dikenakan untuk masuk ke bagian Kajang Dalam.
Namun kami penting mengingatkan, seandainya nanti Nurul Ghufron maju sebagai calon pimpinan KPK,
Jangan mencari pohon yang sudah jadi, tapi ia tidak akan bertahan lama.
Untuk masyarakat umum dan malam hari untuk tamu VIP dan VVIP.
Untuk penjagaan titer antibody.
Ini cuaca memang agak sulit untuk dikontrol.
Bagaimana kami itu mempertunjukkan gerakan pencak silat.
Para pengunjung bisa mencicipi kuliner khas.
Yang penguripan itu diambil dari petani.
Artinya Karva ini dibuat benar-benar.
Tapi dengan adanya kebijakan ganjil genap.
Memang di beberapa sumber.
Yang juga menarik. Dan kali ini saya akan mengajak Anda ke restoran tertua di Bogor. Tapi bukan
Jadi apakah mereka memahami masalah Papua?
Mbak, ini berkaitan dengan apa?
Lalu analisis Anda seperti apa melihat aplikasi ini?
Di Indonesia kan unicorn unicorn gitu kan.
Kini bisa diisi penumpang 100%.
Nah, Wiwin 2 meter lebih.
Bonus, kalau ada di kita tuh kerja bonus akhir tahun.
jadi kita harus fokus dan disiplin dalam hal ini untuk komitmen
Karena harga beli dan harga jual itu berbeda.
Baik untuk tanaman palawija.
Karena kalau gue ngeliat dari bubble di Robinson juga udah oke banget protokolnya.
Dan Pak Jaksa Agung dan saya bersepakat mendorong ditindaklanjutkan kepada tentu BPKP untuk memastikan angka-angka ini.
Kenapa kok kemudian kembali ke sistem pemilu tertutup?
Mungkin udah setahun lebih ya nggak mau dicukur ya? Setahun.
Itu kenapa masih tidak mundur?
Ini biar lebih jelas sih kita langsung sambut aja nih, Bo.
Jadi ini adalah lokasi yang saat ini didatangi oleh teman-teman komunitas fotografer hantu Indonesia.
Polemik Jakarta International Stadium menjadi venue Piala Dunia U17 2023 masih terus berlanjut.
Juga bisa meraih kebebasan finansial.
Karena musim kemarau itu ya lumayan agak ini kuat.
Karena Indonesia termasuk negara yang sangat dihargai untuk bulu tangkis.
Image terhadap perilaku orang Indonesia itu terganggu.
Kalau memang itu ahli, perlukan expert, tentunya harganya tidak murah.
Tapi kayaknya kalau menurut gue kurang, miripnya kurang ya.
Sebenarnya boleh, sebenarnya boleh gitu dengan beban yang disesuaikan gitu.
Hanya saja kalau memang terjadi kebocoran di lapangan.
Jadi maksud gue ada juga pemain gue yang di, kan kebetulan gue di POPB nih, POPB DKI Jakarta itu.
Nah, kadang ada orang yang memaksakan, oh gue nih masih kayak sebelum COVID nih.
Kalau ini kan versi yang bener-bener original.
Dan untuk di seri ke-11 ini ada dua pembalap yang memang dijagokan sendiri oleh para penggemar di World Superbike sendiri, Lia.
Turut membangun identitas Kaleb sebagai wadah pemberdayaan di kalangan penyandang disabilitas tunarungu.
Teman-teman Perbasi dan teman-teman.
Ditemui awak media Selasa pagi, putra sulung Presiden Joko Widodo itu mengelak saat ditanya terkait restu Megawati kepadanya untuk maju Pilgub mendatang.
Jadi harus dilihat dulu bagaimana kemudian ketika masyarakat itu membutuhkan, dalam hal ini masyarakat menengah ke bawah itu harus posisinya posisi terlindungi.
Atau enggak one on one sama teman.
Sosok yang pekerja keras, ulet dan juga pandai bergaul.
Kemudian angkanya masih relatif rendah, 20-30%.
Semakin menguatkan nuansa pecinan tempo dulu yang kental.
Karena kan aku kan di saat itu kan ngebangun akademi.
Dibutuhkan 5 jam perjalanan dengan speedboat dari kota Sorong.
Terus sekarang juga tahu dong gimana latihan di pelatnas Cipayung sekarang.
Karena tadi gue yang buka, Dik, sekarang gue yang nutup. Oke.
Itu dengan kekuatan yang cukup, misalnya magnitudonya mencapai 7 atau bahkan lebih.
Presiden baru bisa menetapkannya kalau undang-undang yang disahkan kemarin itu sudah diundang-undangkan.
Saya dulu. Ya beresin kuliah dulu ya bro.
Pas sudah mulai ini keluar-keluar pergi tanding, mulai dibilang jangan diam-diam, jadi harus bicara banyak.
Dan bahkan langsung menyebar di dunia sekarang menjadi penular nomor satu di wilayah Eropa.
Tapi itu tidak bisa menjadi tolok ukur ya.
Bagus nih kalau si Arigi macem-macem sih dia ngambil apa, Cen?
Bagaimana persiapan dan juga suasana jelang konser Coldplay?
Mengajak Anda mengunjungi Wave House karya Wahana Architects.
Kalau profesinya saya kan sebagai seorang bidan, tapi di sini dalam lapangan sehari-hari saya melayaninya turang.
Halo, good morning pemirsa. Gimana cuaca akhir-akhir ini di sekitar tempat tinggal Anda?
Tapi kan ini ketua umum partai ini.
Jam itu, wah gokil sih. 14 jam, nggak sanggup saya. Ingin main basket disuruh lari 2 kuarter.
Sampai nanti kita olah jadi oyek seperti ini.
Olah TKP dilakukan untuk mencari barang bukti tambahan.
Yang tadi kita wawancara bu, si Deo kan dia 19, eh satu berapa? 189.
Yang dulunya tutup istilahnya lah, ini kita kasarnya tutup.
Akankah pemilu 2024 masih dapat dipercaya oleh masyarakat untuk menghadirkan calon pemimpin yang jujur dan juga adil?
Terjadi peningkatan suara yang cukup signifikan untuk PSI.
Yang ada adalah karya seni berjudul Nativity in the Rubble atau Kelahiran di Tengah Reruntuhan.
Powers in it. We passed it when we were in government. And
Tapi banyak yang nolaknya daripada terima gitu. Nah, itu kita buat dan mulai dapat.
Tapi kalau 2015 angkatannya Hengki itu cuma Hengki doang sendiri.
Lebih sering teman-teman wartawan yang denger ya isu-isunya ya.
Terutama terkait dengan isu isu global, misalnya soal global warming, tentang terorisme, climate change.
Aduh, nggak ke ini juga ya. Wah.
Pasti akan terjadi koreksi harga di pasaran.
Paket dimsum ataupun sushi ini nih yang dibanderol mulai dari harga 10 ribuan saja.
Mungkin jago di Limanas atau di mana.
Benar sekali, karena terucapnya nama yang bersangkutan itu kan muncul dalam proses persidangan.
Serta melakukan perbaikan atau penyesuaian ukuran kaki palsu.
Efek selain efek wangi itu apa ya? Aftertaste apa yang akan dimunculkan?
Saat ini siap untuk tidak beraktivitas, jadi dia akan terus seperti itu selama dia masih bisa.
Oh, jadi Olimpiade 2000 nggak ya?
So bagus. Wangi ya. Yes. Dia tapi bukan teh hijau ya, bukan.
Kemudian juga kita juga jadi tahu misalnya adanya perubahan gitu ya.
Kemudian perang sumber daya alam, minyak dan gas.
Pria kelahiran 1948 ini merupakan penggagas gelaran Java Jazz Festival yang sekarang menjelma menjadi salah satu festival musik terbesar dan bergengsi.
Semua prosesnya masih dilakukan secara tradisional.
Kalau sesama misalnya ketemu si Regi, Daniel Wenas, Cio, David, mereka panggil tuh Nyong.
Beberapa kali juga udah diundang ke YouTube orang.
Saya tidak mau korupsi, saya tidak mau KKN, saya tidak mau mencuri, dan saya nggak mau bohong sama orang.
Dan itu perlu dihitungkan, katanya itu dari luar.
Laporan tersebut mengungkapkan bahwa
Jelas ya Derek ya, memimpin semua.
Atau apa namanya, warga Palestina sipil yang terakhir kali.
Fashion Week ini terjadi karena ada sebuah ruang publik gitu ya.
Agar tahu lebih detail bagaimana tahun politik bisa membantu para pengelola media lokal di tanah air.
Dan juga rekan rekan yang sudah ada di perkebunan.
Mangrove Park Desa Mekarjaya ini mulai ditata sejak September 2018.
Kubu nomor 3 ini kan juga menjadi bagian orang yang ada di dalamnya.
Sehingga pengetahuan Pak Jokowi berkaitan dengan rekam jejak mereka sangat minim.
Gue lihat kadang emang gak masuk bounce bounce nya nembaknya dia itu.
Iya. Tapi pemain-pemain Bali aslinya kayak Wijanata gitu juga oke banget sih.
Diikuti Jabodetabek, Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Sumatera Utara.
Sebagai warga negara, saya dalam posisi menghormati.
Yang ingin abis ini menyapa masyarakat serta petani serta warga yang bekerja di kawasan area perkebunan di sini.
Terus diundurin lagi tanggal
Baru gue bilang, kayaknya gue mau bikin usaha.
Lu masih ngeles ngeles Inggris gitu der di sana?
Pisang candi itu sekarang harganya mahal sekali.
Siapa tahu tahun depan bisa nge-pick pemain umur 31 tahun.
Oh, lebih segar kalau mentah. Pernah coba dimasak? Rasanya bagaimana?
Selamat malam Mbak Zaza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan ketika banyak orang yang berhasil dengan karya saya, menyanyikan karya saya, di situ saya merasa berhasil.
Iya. Awal-awal kan dibayarnya pakai cinta dulu.
Dan ada buktinya kalau misalnya dia tuh ada tato di jari.
Soalnya Kita ini yang bikin banyak. Iya, makanya justru itu. Makanya menurut gua FIBA.
Ya udah, nah akhirnya satu lagu kemarin yang saya pernah post di sosial media saya.
Jadi, dan itu sangat beda gitu-gitu juga.
Ikan asap telah menjadi bagian dari kehidupan kampung nelayan Kenjeran dengan resep pengasapan.
Namun dari BSSN, Badan Siber dan Sandi Negara.
Nah, banyak karyawan menyamakan THR itu seperti bonus.
Kami membuat kepada masyarakat untuk membuat kelompok.
Sekarang kita by the way kita tag di.
Kita akan ingatkan berbagai cara melalui berbagai sumber.
Kemarin tidak bisa belajar di ruangan kelas.
Pernah ngelatih LA Streetball di Indonesia. Itu banget.
Sebenarnya libur Lebaran ataupun cuti bersama yang ada di tahun 2023 ini berapa banyak sih?
Salah satu produsen kue keranjang yang kebanjiran order berada di kawasan Legok, Kabupaten Tangerang.
Meski kali ini saya tidak menemukan paus orca,
Puncaknya masih sekitar November, Desember, Januari.
Debat pertama kalem, debat kedua antara cawapres ini agak sedikit panas gitu ya.
Untuk datang menyantap beragam makanan di sini.
Iya, soalnya abo liat Instagram beberapa pemain IBL waktu itu.
Udah jauh banget lah ya di atas kita gitu.
Ya, lutut buat pelari. Makasih, Mbak, diingetin sama Mbak.
Wah, seperti tokoh kartun ya.
Tetapi saya tidak terlalu yakin jika itu terjadi.
Ini Anies Rashid Baswedan baru saja tiba di perkebunan sayur kol.
Jadi kurang lebih kita hanya mencairkan saja.
Kebetulan saya kan tidak memeriksa secara teknis.
Lebih susah untuk mencapai gelar guru besar sekarang.
Setelah lulus mereka akan mencari pekerjaan.
Bubble juga dia bikin video ya, dia nitip tiket playoff katanya satu.
Wah gila latihannya intensitasnya sama terus nih gitu.
Sementara sampel air yang dibawa pada 2022 menunjukkan kondisi yang masih jernih.
Salah satu fitur yang cukup digemari.
Main di DBL tuh cukup.
Sebenarnya ini kan juga penting sama halnya dengan mendorong masuknya investasi baru.
Banyak warganya yang masih hidup di bawah garis kemiskinan.
Iya, untuk membentuk si patternnya itu harus pakai wax makanya.

Dan Jawa Barat menjadi tempat tujuan paling tinggi.
Tapi memang benar yang Mas Angga sampaikan gitu ya.
Saya di sini kalau kita bicara meningkatkan garam rakyat saja, ini.
Ia mendaftarkan diri ikut program perawatan luka tanpa tarif.
Hoki tuh jadi ada temen juga sama sahabat aku sih ada juga. Dia tuh kayak di apartemen ada yang coach hoki.
Jadi selain STRP, juga ada masyarakat yang mau vaksin diberikan. Makasih. Biar cepat sehat ya.
Ya kita support aja terus keinginan dia seperti itu. Tapi setiap hari emang sepertinya Mbak ya? Oh iya Mbak, saya dia tenaganya.
Gue dilatih IM sama dia, dilatih SMA 3 waktu kelas 1 sama dia juga.
Supaya menyelesaikan konflik yang berkepanjangan di tanah Papua.
Terus dua topik lagi mungkin yang pertama tentang updatean rookie.
Ngumpul di sana latihan dari awal.
Terus tamannya banyak juga di Surabaya.
Di situ sebuah kebahagiaan yang berbeda ya.
Kalau lihat defense-nya si Thailand pun yang ngepres ngepres kan dia juga udah sempet.
Malah jadi ini jadi memacu saya sama.
Taunya sekolah Hehe tuh jagonya futsal.
Jadi persiapan-persiapan ini tuh utama sekali.
Antusias antusias dari anak anak basket juga.
Ini Anies sempat menyinggung bahwa dirinya pernah membantu rakyat.
Nah, kalau misalnya tadi ada pada saat KTT G20 nanti ada beberapa pesawat.
Walaupun mereka udah sign kontrak, bener gak sih?
Melalui jalan damai perlu dilakukan.
Tercatat ada 1.315 WNI kita yang tinggal di Prefektur Ishikawa.

Kita kan sering baca pada saat perebut.
Wibawanya gitu dengan marah-marahnya.
Mereka they are big, they have size, they have skill tuh.
Dalam video yang diunggah kanal YouTube Voice Indonesia, Siti meminta pulang lantaran ia merasa sering difitnah oleh keluarga majikannya di Arab Saudi.
Waduh, sorry kak, tutup.
Ya, pertama tentu kita manfaatkan itu lahan-lahan potensial.
Disajikan dengan bawang cung dan sambal sebagai topping.
Pertandingan-pertandingan nasional lainnya gitu loh.
Kemudian mikroorganisme apa saja yang ada di air itu, nah itu perlu penelitian lanjutan.
Dan di tahun 2024 mencapai 2%.
Tekanan biaya hidup di Australia sangat banyak dan beragam.
Tapi yang penting smartwatch gue akurat gitu ya.
Saya juga masih SMP mau naik SMA tuh kan belum terbiasa sama mandiri-mandiri kan.
Gak kepikiran ke sana lah gue ya, ke Amerika.
PJ. Nah, dari situ tuh keliatan tuh.
Baru dipercikkan itu menjadi air suci.
Nanti kita lihatlah progresnya gimana di 3x3 ini.
UMN tuh jangan pakai tambang kaos mulu, pakai 3 point jersey. UMN.
Desain jersey iya, revisi tak terhingga itu.
Akhirnya kita bisa kembali lagi berdua menyapa teman-teman Abastalk.
Kalau gue teh waktu itu cuman diajak kayak gabut juga sih.
Karena nanti dari aplikasi tersebut sebenarnya Anda bisa mempelajari.
Termasuk misalnya harus juga Anies itu berani mengkritik bukan hanya Prabowo Subianto tapi Ganjar.
Itu kalau kedokteran lu ngambil kedokteran berarti.
Apa sebenarnya adjustment dari Coach Ebos yang dikasih ke lo sih di season kali ini gitu?
Ya kalau misalkan masih butuh ya beli, kalau nggak butuh ya udah.
Dan akhirnya mereka bisa buktiin di satu ajang terakhir ini. Menurut gue sih itu jadi.
Ada kuliner mie yang terkenal kaya akan bumbu rempah, apalagi kalau bukan mie Aceh.
Nah, kita bikinlah itu.
Unik, yang tidak gampang dibaca.
Pertama, sosialisasi itu kepada orang tua agar orang tua memberikan dukungan.
Wah, tinggal pilih saja.
Ya ini ada rumor juga nih ya, ini pemain setapak juga kan.
Mungkin banyak orang yang belum familiar gitu kan.
Jangan lupa dibalik agar matang di kedua sisinya. Rata.
Ini tinggal tahap selanjutnya itu diayak seperti ini.
Memeriksa adik kandung Vena Melinda, Reza Malastra selaku saksi.
P3 yang saat ini tergabung dalam koalisi dengan PDIP pendukung Ganjar Mahfud.
Garam kita, garam rakyat itu akan.
Ke shelter yang sudah disiapkan oleh otoritas tempat.
Gue main basket karena Kobe gitu.
Tadi Derek juga kan kita udah sempat ngobrol di sebelum tag ini ya.
Iya, jadi ini datanya kita kumpulkan dari laporan seluruh anggota IDAI di Indonesia.
Para pendengar, Edi Arsadat.
Untuk kemudian dia menjalankan operasional.
Hampir setiap hari, Adit berkeliling ke pelosok desa di Kabupaten Buleleng dan Kota Singaraja, Bali.
Yang khusus ini berharap bahwa semuanya.
Cukup kompleks ya di titik ini di Daan Mogot.
Itu 94 Mas Ari tunggal turun di tunggal keberapa ya waktu itu ya?
Materi pemain yang cukup muda muda.
Ya, sejauh ini belum ada informasi yang terbaru.
Jika Anda menerima parsel, jangan lupa tetap menyemprotkan disinfektan untuk meminimalisir penyebaran virus.
Ya mungkin gini perbedaannya.
Kenaikan BBM ini tidak menjadi prioritas atau seperti apa?
Mungkin ini kali karena COVID juga kali ya. Bisa jadi sih.
Atau kalau mereka tidak melakukan kebijakan, kita melaksanakan supaya kita bisa makan kan, kita hasilkan garam.
Kalau tadi dokter bilang gitu kan, salah satu penyebabnya cedera sebelumnya yang tidak tertangani dengan baik.
Seperti corn dog, kudapan berisi sosis, dan juga keju mozzarella.
Menurunnya harga atau minat beli dari masyarakat.
Kalau berdasarkan surat keterangan bersama pemerintah yang sudah dirilis,
Lalu di awal pekan sudah Anda habiskan untuk membayar cicilan yang mungkin jumlahnya sampai setengah gaji.
Kemungkinan tidak akan terjadi perbedaan suara melebihi 1% dari hitung cepat.
Ini untuk tahun ini tuh udah ada 3 anak Indo yang mau ke sana, tapi
Hal promosi dan pemasaran.
Bahkan Asia sih. Gimana coach?
Nanti apoteker di dalam hal ini akan mendampingi dari sisi.
Ada Pak Edmond Makarim selaku Dekan Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
Nah, akibatnya adalah orang Indonesia juga yang datang ke sana.
Tapi saya sebagai pengguna mobil listrik.
Mengacu pada konsep keseimbangan.
Misalnya Mbak Elvira mau berangkat, memilih waktu masuk pelabuhan jam 10 pagi.
Berdasarkan profil kesehatan Provinsi Bali pada 2020.
Itu nantinya akan mencair, Prof.
Karena buat saya musik tuh bahasa yang universal ya, Mbak.
Maka akan memunculkan banyak sekali dugaan dugaan.
Dia menggunakan nasi yang short grain rice.
Jadi ini hanyalah bagian proses awal untuk benar-benar memisahkan.
Tapi kok dulu SMA di mana sih kok?
Pentas budaya yang terasa sekali.
Ini juga faktor yang menyebabkan kenapa perusahaan juga tergerus.
Saat ini masyarakat tengah banyak yang menggandrungi sepeda listrik sebagai salah satu opsi berkendara yang hemat dan juga ramah lingkungan.
Jangan sampai ketika kita lagi game, lagi main, kita dapat pressure.
Kalau pas pindah ke Jakarta sih,
Untuk mencari bagaimana cara menyelesaikan, paling tidak mengurangi kekerasan di Papua. Itu yang pertama.
Ada jaga suara, kawal pemilu yang juga mengecek data itu.
Saat pemudik melewati jembatan Srandakan yang menjadi batas Kabupaten Kulon Progo.
Yang dapat melakukan atraksi debus.
sebagai wali dia berharap akan bisa bekerja di tempat lain
Melalui rilisnya, PT KAI menyatakan jika kereta api melakukan proses pengereman.
Namun seandainya dan juga pendataan masih dilakukan.
Karena ya mengedukasi para.
Nah, yang latihan di 90 sampai 100% atau 85 sampai 100% itu hanya untuk atlet sebenarnya.
Masih mengalir ke 6 desa.
Nah, seru nggak ini tadi jalan-jalannya?
Parlemennya Israel.
Kan tidak usah. Ya udah.
Terus semifinalnya best of five, terus finalnya best of seven ya. Ada daya tariknya sendiri sih menurut gue ya.
tapi seterusnya juga karena melihat mereka sudah ada progres lain di sini
Tapi lu ada insight lagi nggak mungkin nih?
Kalau badannya lemes, badannya cepet capek, ya paling setengah jam juga udah hilang fokusnya gitu. Pasti kalah gitu di level profesional.
Dari kebetulan kemarin kita sempat bicara dengan pengurus rumah ini.
Pada saat itu Golkar dan juga PAN bergabung mendukung Pak Prabowo Subianto.
Di bawah 15 tahun. Lawan yang KU-nya 18 tahun.
Oh, tapi itu pas lu diancam gitu gimana? Lu langsung ikutan basket atau gimana tuh dulu?
Biar aman. Kayaknya best of five sih kalau gue.
Secara hukum boleh.
Sebetulnya untuk tim yang mereka perlu, kalau tim Indonesia ya, yang mereka perlu siapin tuh
Izin Pak, untuk Pak Eto sendiri, apakah sudah diketahui Pak oknum yang melakukan
Dari tanggal 11 Maret itu udah ada 8 tim.
Itu kerjasama antara Dinas Dikbud dan Dinas Kesehatan.
Lawan apalagi ya sekelas Trinitas gitu ya.
Tahun 2014 ketika awal Pak Jokowi menjabat sebagai presiden.
Maka memang akan memunculkan beberapa istilahnya akan.
Bo, Bo, Bo, ganti aja Bo topiknya Bo, jangan bahas basket, bahas Edwin aja.
Relocate to the city to get that sort of treatment, they would be out of pocket, considerably out of pocket.
Ternyatanya hari ini juga mereka juga masih seperti itu.
Ya memang lebih banyak pohonnya gitu.
Lembaga survei juga kecil.
Ya, kita nggak tahu nanti pertandingan sesuatu akan terjadi kan.
Ini adalah konser bernuansakan alam semesta.
Dari catatan FSGI untuk vaksinasi guru sejauh ini seperti apa, Pak?
Apa adanya. Oke, apa adanya ya. Sedikit ini Pak, kita mau sayang nih melewatkan momen ini, hati-hati Bapak.
Bagus nih Abu nih. Penetrasinya banget. Iya.
Udah masuk ke tahun 2023. Kalau kita mau bahas tentang perkembangan dunia otomotif di Indonesia,
Tawarin Dufre kan. Maksudnya tahun ini emang.
Dan juga permukiman warga yang akan jadi taruhannya.
Ini salah satu dive spot yang wajib untuk dikunjungi oleh para diver.
Terus pindah ke smp.
Nah, dengan banyaknya ruang publik dengan trennya sendiri, ini pada akhirnya akan memberikan pihak pada masing-masing tempat.
Sintetis. Wah, berasa di pantai ini. Oke, ke sini ya. Nah, salah satu kelebihan bermain di taman bermain.
Malah waktu SMP tuh mulai kelihatan tinggi gitu loh.
Nah, artinya bahwa guru yang sudah tervaksin ini harus memberikan perlindungan kepada peserta didik.
Dari Caleb, dari Oki, dari Wenas gitu kan.
Saya adalah penumpang pertamanya.
Yang kedua itu enggak mestinya.
Nah, tapi mungkin banyak orang yang belum paham apa sih e-sport gitu.
Restu itu salah satu pemain yang menurut gue di front courtnya Bima Perkasa yang bisa scoring gitu.
Di jalan tol, 10 titik di batas kota, 29 titik di daerah penyangga, dan 27 lain di Jalan Sudirman Thamrin.
Berpuasa, siapa yang tidak harus berpuasa.
Yang kepulauan itu seperti Indonesia dan Filipina.
Kalau ditaburin jadi dioleskan satu persatu seperti ini.
Selanjutnya ada super rabes.
Imlek begitu ya. Seberapa besar
Dan bahasa Indonesia dalam hal ini termasuk salah satu bahasa yang mengalami penurunan minat juga gitu.
Latihan hampir 1 tahun full latihan gitu loh.
Itu siapa lagi kan pemain Wizard kan?
Loh, warnanya juga jadi agak menguning sedikit ya, Uni.
Kemudian setelah dokumen C plano tersebut dihimpun,
Perkemasan dihargai belasan ribu rupiah.
Kelihatan dari si para Nah, terus pas Filipina Thailand itu tuh siapa tuh, Bu, yang agak kecil?
Bertahan sampai 6 Juli.
Makanya costnya ditekan kecil.
kami memiliki orang orang yang sakit yang tidak dapat bekerja atau pergi ke sekolah atau belajar dan belajar
Di saat dia sedang makan di kantong plastik yang dikerumunin lalat.
Biasanya akhir-akhir ini kan anak-anak suka ada tugas practical Zoom atau lain.
Mengingat pendapatan miliaran dolar yang dihasilkan oleh perusahaan tersebut.
Wah, parah. Juicy, empuk.
Memang warga tidak memiliki penghasilan besar, namun kebutuhan pokok berupa makanan masih terpenuhi.
Nantinya, air akan disatukan dengan 17 sumber mata air lainnya di Mojokerto.
Tapi di lain waktu ketika kepentingannya kemudian tidak bertemu, maka bisa jadi juga tidak akan berjalan seiring.
Para pesepeda yang melanggar akan dikenakan denda 100.000.
Saya serahkan kepada seluruh camat supaya penyerahan ini adalah satu bentuk apa ya istilahnya pengukuhan tanggung jawab dari para camat.
Di Tebet Eco Park, warga bisa menikmati taman tematik sambil berjalan santai.
Ing sak Kabupaten Mojokerto.
Tak hanya ada sejumlah resto yang menjajakan berbagai hidangan, jajanan ringan juga bisa Anda cicipi.
Itu apa yang membuat Pak Peter
PSI itu dikenal sebagai partainya.
Secara size dan permainan mungkin tinggal diasah lagi kalau permainan ya.
Gue nunggu Alex sih sebenarnya.
Seperti biasa. Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Dan itu di bawah gue, kalau POPB itu gue di bawah 15 tahun pemainnya umurnya.
Karena bagaimana juga kan Pak Presiden.
Nah, kalau usul dari gue sih sebenarnya
Kalau kita tuh kalau udah agak-agak remang-remang.
Tapi pemain favorit gue emang LeBron.
Kata kuncinya cyber itu cuma dua.
Boleh dikatakan itu sebagai tempat semi sakral ya.
Lalu semuanya disiram dengan kuah panas.
Sehingga tidak ada yang namanya tekanan suhu panas yang tertutup oleh tekanan tinggi itu tidak bergerak.
Jadi misalnya mereka tidak melakukan gerakan apa-apa atau sembunyi.
Harus sama-sama berteriak.
Jadi kalau Mas Angga umurnya.
Kemudian BPBD DKI Jakarta juga kami memantau bekerjasama dengan Dinas Sumber Daya Air.
Namanya orang lagi butuh duit, pengen dapet duit, bukan ngeluarin duit gitu.
Restoran ini menghadirkan konsep makan nasi rames dengan suasana yang nyaman.
Setidaknya Presiden harus menyerukan proses penegakan hukum yang ada di KPK berjalan independen, begitu pula di Polda Metro Jaya.
Dan saat ini akan menyebabkan semakin bertambah panas.
Formulir pencalonan, formulir kesepakatan parpol dengan paslon.
Begitu di mana ambisi Netanyahu itu luar biasa.
Yang pertama jelas nama Jamar Andre Johnson ya.
Playoff spot yang menurut gue udah.
Pada musim haji bisa didapat dengan pendaftaran di iHaji atau aplikasi Nusuk bagi jemaah dengan visa non-kuota.
Yang kelihatannya agak cukup ketat.
Ini yang namanya All England ini kan bukan turnamen ecek-ecek.
Kali ini saya akan mengajak Anda melihat motif anyaman pada dinding.
Berarti harus pembayarannya memang harus gede.
Bagaimanapun pemilih Pak Prabowo yang lama.
Nah, baru kita berikan rongga udara.
Kalau regular season kemarin nggak pandemi ini.
Maka pihak yang tidak melaju tentu kemungkinan besar akan merapat ke salah satu pihak yang maju.
Karena bisa jadi patokan juga buat tim tim lain ya.
Nasional harus nomor satu.
Sebulan menjelang Imlek, tempat ini membutuhkan setidaknya 1.000 pelepah daun pisang setiap hari.
Teman-teman yang dengar juga bisa menambahkan.
Benar, benar. Dan mereka kan masih punya Andrew Wiggins yang sebenarnya belum ngeluarin 100% lah.
Itu waspadai jadinya heat stroke, dehidrasi dan segala macam, kram dan segala macam.
Bermunculan pertanyaan urgensi pengadaan study tour di lingkungan sekolah.
Kemenangan untuk pertama kalinya kita dari COVID.
Pemuda 23 tahun ini.
Jadi misalnya kependudukan, ketika mengurus KTP baru.
Kami mengusahakan terbantukan dari liquid.
Spurs tuh suka yang ini like yang center yang ini flamboyan kayak lama.
Kalau dari segi bulu tangkis siapa orang yang paling berjasa sepanjang karirnya Mas Ari menurut Mas Ari?
Banyak perusahaan yang saat ini menggelontorkan dana untuk investasi dalam teknologi AI guna mengoptimalkan kinerja dari perusahaan.
Beberapa kali dia deep three kan. Prastawa.
Kemudian perlu menjaga jumlah siswa di dalam suatu ruangan.
Jadi ya masih ada aja pertanyaan kayak gitu gitu.
Bagaimana kalau saya menunjuk yang bersangkutan sebagai pemimpin di suatu kementerian?
berjalan akan terkesan untuk mereka bersejarah di darjah perlu sangat lelaki
Bisnis ini, Hani banyak belajar.
Biasanya tahun pemilu itu selalu positif bagi indeks kita ya.
Berarti kan dari SMP kelas 2 berarti ya?
Berarti ada sisa 13 tim lagi.
Ya kalau gue, iya kembali lagi ke Vincent ya. Vincent itu sebenarnya kemarin kalau dikasih minute play-nya lebih banyak di samping dia foul-nya 2.
Minggu pagi, Menteri BUMN Erick Thohir melakukan gladi kotor upacara ngunduh mantu.
di dasarnya ada lima belas rupiah per orang
Oh, itu berarti part of ini ya.
Serta membantu memberikan kaki palsu begitu saja.
Terus selanjutnya kan mau masuk kuliah.
Ketua Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi Muhammad Nasih mengatakan.
Jadi sebenarnya itu bukan hanya emosional tapi bagus banget gitu loh.
Kemudian aduk sampai berbuih.
7. Padahal kan sejam doang nih. Berarti ketahuan ya?
Lea juga udah sempet ngomong katanya kalau masalah fisik di Papua tuh udah gak usah ditanyain lah katanya.
Wisatawan apabila terjadi bencana semacam tsunami.
Lu itu masuk beasiswa atau daftar atau gimana?
Langkah pertama, membersihkan sampah.
Untuk membuatnya, lobak putih yang diracik dengan tepung beras digoreng bersama telur, bumbu, dan minyak ikan.
Beberapa aspek perkembangan anak akan terstimulasi lebih optimal dan cepat.
Dia treatmentnya sama kayak ke Prawira, Win.
Selaku pengamat politik Universitas Al Azhar.
Juga menjadi salah satu tantangan berat yang menjadi tugas berikutnya setelah pengesahan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Yang orangnya siapa pun gue nggak bisa gue sebutin lah siapa aja.
Dan Bank Dunia juga memprediksi seandainya resesi memang terjadi, dampaknya akan lebih dirasakan oleh negara-negara maju ketimbang negara-negara berkembang.
Artinya Jokowi mengajukan cuti untuk dirinya sendiri begitu ya ke depannya?
Ya Pak ya. Saya belajar ngeliatin dulu. Takutnya mau jadi pisau malah jadi arit lagi.
Apa ya, berhubungan sama pemain-pemain yang notabene.
Untuk stabil ini kami butuhkan waktu sekitar sebulan.
Kalau gue lebih ke mau nanya aja sih ke.
Nah, kalau misalnya ternyata upaya Bank Indonesia.
Dapet bola pengen tembak gitu kan kayak.
Berdasarkan data Sirekap KPU per Minggu pukul 11 waktu Indonesia Barat, suara PSI menyentuh 2.403.086 alias 3,13%.
Jadi bukan sepedanya yang menyebabkan meninggal, tapi ngebutnya sama nanjaknya itu loh yang memaksakan gitu.
Ikut berkontribusi meramaikan warisan budaya yang begini.

Nah, tapi tetap diharapkan ada sisi lembutnya.
Akhirnya gue udah menutup.
PLT Wakil Wali Kota Jakarta Pusat Iqbal Akbarudin membantah wacana tersebut.
Soal tinggi yang dia punya postur sekarang yang udah mulai besar gitu kan.
Ia harus menghadapi tantangan berat dengan tangan-tangannya yang tidak berkembang dengan sempurna.
Iya, ya waktu dia bikin video yang waktu Bali main di.
Dianggap tidak mengkritisi pemerintah.
Kita semua juga berusaha.
Jadi ketika musim rambutan, dipastikan bahwa buah rambutan ini menjadi prioritas mereka.
Gue liat-liat belagu nih juara Porprov Tangerang doang.
Sampai kelas 6 SD kalau nggak salah main bola itu.
Well, enak sih untuk jengkolnya.
Sempet jadi komentator di IBL.
Untuk turun ke bawah ke kecamatan.
Berada dalam kawasan Teluk Tomini membuat perairan Bolsel memiliki arus yang cukup tenang dan mudah diakses oleh penyelam pemula.
Jalan tol sepanjang 65 km itu akan dibuka hanya pada siang hari, mulai pukul 7 pagi hingga pukul 3 sore karena belum adanya penerangan.
Jadi saya pilih yang original saja seperti yang satu ini.
Sehingga kami di YKKS akhirnya membuat sebuah unit usaha yang kami beri dengan nama Karva.
Hasil pemilu resmi ini akan ditetapkan.
Terus, aduh gimana ini, si Temi lagi ngerintis bisnis gitu. Tapi ya waktu itu kan udah deket kan statusnya kan.
Dan yang terakhir, pelaku yang memalsukan data pribadi.
IBL di stop dulu sementara jadi.
Pembantu presiden atau menterinya presiden.
Justru ini adalah sebuah awal yang bagus buat Borneo.
Tiga sosok menyeramkan tersebut bersama sosok-sosok yang identik dengan Halloween lainnya.
Saya kira waktu saya ngobrol dengan beliau.
Nah, ini sudah bisa digulung ya. Lalu kita balikan.
Mari kita menggunakan rasa.
Tuh banyak loh sebenarnya. Iya.
Si Temi juga gue tau lah keadaannya, apa, dia harus basket juga, harus ngurusin bisnis juga, harus ngurusin skripsi juga.
Lea akan berikan bola ke CO dibandingkan Michelle untuk tembak last shot.
Khas tanah rencong ini meliputi cabai merah kering halus dan beragam rempah-rempah.
Pembiayaan media lokal di tanah air.
Mereka bisa memenangkan, mendapatkan medali lah.
Kota Makassar juga punya olahan mie terkenal namanya mie titi.
Apakah Anda bisa menjelaskan lebih lanjut?
Yang istilahnya tren mereka mulai negatif tuh gara-gara si Febri cedera.
Enggak, ganti. Namanya ganti konten tutorial.
Gue ngeliat pemain kayak.
Setelah halus, pisang akan dikemas ke dalam ukuran kecil.
Ade memanfaatkan limbah kayu jati dan pinus dari pabrik serta bengkel.
Mereka ketika ngejelasin sistemnya.
Area mustajab untuk berdoa bagi umat muslim yang merupakan area antara rumah Rasulullah SAW dahulu.
Saat ini. Ada dua pasien.
Jadi banyak juga ya dok yang akhirnya.
Tapi menurut saya kalau sudah dicalonkan seperti ini kayaknya mungkin tidak direvisi lagi gitu. Baik.
Tapi yang terjadi kan ternyata setelah diputuskan berpasangan.
Sama timnas junior yang mau pergi ke sana, tapi semua on hold karena ya COVID-19 ini.
Maka penting untuk mengumpulkan semua stakeholder terkait.
Dulu pas lagi KU berapa kan lu center juga tuh.
Yang diperiksa sampai saat ini sekitar 5 orang.
Semifinal empat empatnya pemain tunggal putra Indonesia ya.
Kita mau mengikat kembali untuk kayak anak-anak muda, milenial, segala apa.
Itu mestinya tidak dilakukan secara kaku lagi ya di sekolah gitu.
Tergantung siapa yang lebih kuat lah gitu ibaratnya, lebih tahan mentalnya.
Untuk itu kita memang beberapa waktu lalu melalui Geopark Natuna kita mengajukan pembangunan ke Center.
Jika nanti kemudian ada satu nama lagi.
Setelah sampai, saya langsung menuju Padang Amarung.
Nah, berbagai komoditas pangan, khususnya untuk tanaman pangan dan hortikultura,
Terakhir ditutup dengan kotak mika.
Ya, seharusnya memang Nurul Ghufron itu berani menghadapi proses persidangan dugaan pelanggaran kode etik.
Pesona wisata alam yang dimiliki Bolsel membuat daerah ini dijuluki sebagai mutiara di gerbang Teluk Tomini.
Biarpun dalam kenyataannya ketika seorang pemimpin.
Anggota KPPS, ketua KPPS, dan lain sebagainya.
Namun kalau Anda datang ke restoran Spanyol,
Takutnya, biasanya sih enggak, tapi takutnya kan.
Kemudian kalau dari Gorontalo kita butuh 3 jam setengah.
Semua berharap ya bahwa COVID ini sudah benar benar melandai.
Kawasan wisata keluarga ini merupakan tempat bersantai, kulineran, wahana permainan,
Stunting sendiri dimulai tidak hanya sejak lahir, namun sejak dalam kandungan, bahkan sebelum kehamilan.
Tim Duncan gitu ya Win ya.
Kita sampaikan ke seluruh pelaku usahanya, kuncinya yang pertama adalah biosecurity.
Pengusaha, elit pengusaha juga percaya survei. Dan.
Udah pernah dilatih lah ya, lu berdua sama Coach Ali ya?
ya dengan nar karena basis data nar itu yang menjadikan pasien mempunyai akar
Saya sempet itu event pertama saya 3x3.
Punya jam terbang untuk bisa ngasih solusi.
Jarak tembak yang harus terdeliver karena dengan bidang yang sudah kita mapping dengan areanya.
Karena itu pemerintah mengeluarkan banyak aturan terkait dengan.
Dalam kesempatan itu, Bripka Madih turut membantah tuduhan dugaan melanggar kode etik profesi Polri.
Jika misalkan ada kejadian luar biasa gitu.
Kemudian insentif lain yang saya kira ini penting untuk menyelamatkan sektor usaha.
Dalam video itu, salah satu anggota pasukan TPNPB menyatakan akan menembak pilot Susi Air.
Itu tengah malam pun sudah telepon pada dubes Inggris di Jakarta.
Jalur yang tersedia terbilang sempit dan berkelok.
Tambahkan juga kayu bakar secara berkala.
Tapi ini Bu dari beberapa tim. Jadi.
Universitas Islam Negeri Mataram ini.
Ini sebetulnya belum cukup banyak atau lambat pertumbuhannya.
Nah, cuma dia nggak ini.
Penyayang tapi sangat keras. Very tough teacher. Cara dia mengajarkan cukup menarik, dicemplungin.
Jadi tuh disuruh nge-scenes, scenes-nya tuh yang ngedang.
Kita mungkin jadi satu-satunya negara.
Ini kami memperkirakan bahwa saat ini masih awal dari musim hujan.
Wah, kita yang terima kasih juga lah.
Pak Peter juga dikenal energik.
Kita langsung gunain aja. Bahkan ada beberapa ya yang katanya cari kopyor itu kan susah.
Tapi yang jadi pembasket profesional Hengki doang atau ada yang ngikutin? Kakak? Adik saya.
Menginginkan Pak Gus Muhaimin.
Karena ya mungkin penyesuaian itulah kan.
Jadi misalnya untuk misalnya kita cepat lapar ya.
Dia sampai dapet ini anjir, apa, the next Kobe Bryant. Iya.
Langsung di situ kan cepet langsung berubah mikirnya gitu.
Maka kalau standarnya Uni Eropa itu jelas dikatakan harus ada komisi independen.
Dan itulah distempel menjadi titik awal epicentrum peradaban Islam.
Keingintahuan mereka ya. Jadi kita
Cuman sampai sejauh ini mereka bisa menang 4 pertandingan dari 9 game.
Hingga mungkin Anda sadar bahwa, oh ternyata saya udah mulai menabung.
Di sini akan ada tentunya opening di sini dan juga hal-hal pembukaan lain di sini.
Teh herbal ini disajikan di teko unik yang memiliki magnet pemicu untuk mengalirkan teh ke dalam gelas.
Tapi gue untuk kalau yang IBL yang sekarang.
Mereka pasti nggak suka ya? Mereka umumnya nggak suka.
Beliau bisa bekerja sama dengan.
Kayak bener-bener kayak apa set set player gitu lah ya.
Politik selalu membuka berbagai kemungkinan, Heranov.
Dan ketiga adalah saya sendiri belum melihat bahwa di dalam kondisi pandemi ini yang paling penting adalah adanya usaha kesehatan sekolah.
Dan juga kerja kerja jurnalistik.
Ngelucu-ngelucu di bench. Tapi ngelucunya dia itu.
Sempat denger juga sih dari podcast.
Untuk ambil pemain kan gitu ya, nggak ada kuotanya.
Tujuan kita menyelenggarakan pendidikan di sekolah gitu.
Cuma yang itu kan ke atasnya pakai pak kayu, yang dianapnya pakai jadi setengah.
Bagaimana kalau dengan yang ini nih agak coklat-coklat ini gimana?
Australia dia pakai juga waktu itu si bajunya.
Masing masing capres ini sudah mulai saling tuding satu sama yang lainnya.
Kalau misalnya itu mereka kalah dan Pasifik berhasil menang dua-duanya lawan SM dan West Bandit.
Tanya kepada aparat penegak hukum.
Misalnya ada kafe-kafe, ada toko-toko yang menjualkan aksesoris, pakaian, dan sebagainya.
Dan kedelai juga naik 28,1%.
Semua akan ikut naik.
Baik saksi-saksi yang melihat atau menyaksikan sesaat kejadian di salah satu hotel di Kota Kediri.
Namun pemerintah tetap memutuskan untuk akhirnya impor.
Nah, kemudian ada youtuber dari Pekalongan, dari Kebumen.
Besar dengan beberapa bertemu dengan kepentingan kepentingan yang lain gitu.
Lari sekian kilo, pace nya segini.
Sebagai bisa dibilang ojek perahu ya, Pak.
Jadi ikan-ikan pelagis adalah ikan-ikan seperti selar, ikan-ikan layang.
Pelanggaran oleh pihak kepolisian.
Bila adonan tidak ditambahi dengan gula cair, maka bisa mengeras ketika dikukus.
Gue waktu awal ngebangun benar-benar karena gue nggak punya duit kan.
Masyarakat sekitar menggunakan masjid-masjid modern yang telah dibangun swadaya layaknya masjid di tempat lain.
Obat-obatan. Ini umumnya banyak yang mengalami kemunduran ya, mengalami kontraksi pada saat pandemi.
Tapi tindakan awal ya mungkin ini bisa segera dibawa ke apa namanya ke SPA yang terdekat.
Kalau diinget-inget tuh susah.
Pernah main juga di Raja Wali dulu.
Kalau di pick and roll tuh udah kalah itu, udah fix kalah.
Itu ternyata bahkan pasien saya waktu itu tahun 2013 hanya mampu membayar 50.000. 50.
Karena akan mengubah nanti urutan urutan calegnya.
Kalau dibilang jadi pemain basket nomor satu terbaik.
Hal ini dikarenakan indahnya perbukitan yang menjadi latar di sekelilingnya.
Untuk menentukan arah dari koalisi di tahun 2024.
Kalau gue sih liatnya ya yang kayak tadi gue bilang, Prastawa juga tiba-tiba cun kan, deep three berapa kali kan, 2 ya kalau nggak salah ya.
Benar. Karena kalau dari tadi kita lihat.
Jadi memang kita tidak bisa begitu memprediksi hujan kapan, panas kapan.
Tapi ya tentu kita serahkan semua kepada.
Asia itu ada Oman.
Merupakan rumah bagi hewan-hewan liar, Tanjung Binarean dijadikan sebagai tempat penelitian.
Atau punya akses layanan kesehatan yang nanti.
Nah, mungkin saya rasa itu juga yang terjadi di PAN gitu.
Nah, sekarang kepala sekolah bersama guru itu mempunyai juga kewajiban untuk memberikan perlindungan kepada peserta didik di dalam proses pembelajaran.
Selama 2 episode gak ngobrol bareng.
Karena kalau kita melihat debat kedua misalnya, Gibran Rakabuming Raka yang dipersepsikan akan kalem, ternyata ofensif dan agresif.
Sama Ko Ogi, gue ngomong gini, tapi kita lihat kalau misalnya.
Udah nyatu gitu timnya, ya nggak ada. Bagus sih itu timnya.
Rawi, program vaksinasi dilakukan secara drive-thru.
Kecuali memang nanti kalau udah punya cabang.
Zaman zamannya dia udah mau beres tuh.
Akhirnya kami edukasi secara bertahap dan posisi terakhir sekarang tinggal di kisaran setengahnya.
Bersama Mas Rizal, saya akan membersihkan salah satu kamar hotel di lantai 12.
Ada yang langsung ke listrik.
Itu dibayar, saya bikinnya waktu itu tahun.
Lalu bagaimana manisnya peluang usaha kue keranjang?
Pelatih maunya juara, ya sah-sah saja.
Bom, lu kalau masuk ke Panasia lu gak akan main, dia bilang gitu.
Le? 107, eh, 82.
Tapi Le, lu di Ragunan waktu itu posisi berarti yang sekarang main di pro gitu ada gak Le yang angkatan lu?
Agar nantinya generasi muda ini mampu menjadi duta edukasi Kekah bagi masing-masing keluarganya dan lingkungan tempat tinggalnya serta sekolah.
Sebelum air kembali merendam lahan.
Aspirasi dari kelompok sipil itu sama sekali tidak didengarkan.
Dia kelas 2 kalau tidak salah. Iya, kelas.
Ia membutuhkan pemasukan dari pekerjaan utamanya sebagai perawat.
Yang sebelum ini dibuka sebenarnya dari media itu mendorong supaya ini dibuka secepatnya gitu ya.
Proses selanjutnya adalah pengisian adonan.
Misalnya Indonesia itu.
Tapi yang jelas realita di lapangan itu menunjukkan bahwa ada hubungan yang memang sekarang tidak sejalan seiring antara PDI Perjuangan dengan Presiden Joko Widodo.
Bukan berarti saya bisa bersantai-santai.
Jika tidak, ia mungkin akan ketinggalan perahu.
Ini bukan gara-gara Abraham latihan sama Ko Yohanes ya?
Tapi pembuatannya juga mungkin beda.
Terima kasih udah diajak-ajak ngobrol. Terima kasih.
Datang ke lapangan, berkomunikasi dengan publik.
Ah, Bapak dipegang, astaga.
Ini gue jauh-jauh lo dari Texas lo.
Dan Oki Wira adalah salah satu pemain favorit gue.
Gue harap sih dua-duanya sama-sama menangin dua game ini karena jadinya nanti kita tapi.
Sehingga Toprak menginginkan bisa sekali lagi untuk memenangkan seri di Mandalika ini sendiri.
Dan masih bersama kami berdua, ada Bu Christian dan gue Vincent Manahem.
Ditambah dengan aksi aksi Coldplay.
Lah ya. Ya, langsung aja ya, kita kenalin ya.
Seperti misalnya dimulai dari Budi Utomo.
Vaksinasinya nanti akan diberikan 2 kali penyuntikan, intervalnya 4 minggu.
Dalam tanda kutip menghambat pemain-pemain lokal kita?
Oh, ada sungai. Apakah sungai itu menjadi sumber energi?
Saya juga banyak bertemu dengan ulama-ulama di Sumatera Barat.
Baik itu dari WHO, SAGE misalnya terkait dengan ini.
Terutama yang sulung karena dia sudah mulai berpuasa kan.
Bukan hanya polisi, tapi semua pihak yang memang sudah dikoordinasikan oleh Pak Presiden.
Nah itu le, lu berarti di poluan tuh setau gue ada batas umurnya untuk masuk gitu ya? Ada gak sih kalau poluan gitu?
Prof, saya akan putarkan visual ya.
Total ada 60 original movie property yang dipamerkan.
Iya, visi misi kita ke depannya pengen jadi morning person. Yoi. Pas anjing. Masuk akal. Episode baru, Bo. Episode baru, tag-nya baru.
Oh, nggak bisa, nggak bisa. So free masuk itu netizen udah pada bilang apa namanya?
But only on its employees, which include nurses.
Ini tangan kirinya di sini. Ini selalu kendor.
Kami setiap 3 jam selalu merilis, mempublish bagaimana kondisi Jakarta ke depan.
Mas Elvan, apa yang Anda lihat dari pernyataan Presiden?
Ini turun menjadi 1,7 juta padahal jumlahnya lebih banyak. Ya.
Salah seorang terdakwa ini, terpidana ini akhirnya bisa mengungkapkan hal tersebut.
Dari kreasi minuman es kelapa jeruk yang bisa kita bikin sendiri di rumah. Selamat mencoba ya.
Harga tiketnya jika tidak memakai hanbok ini.
Saat pasien saya yang waktu saya rawat pertama itu sembuh.
Pelajar-pelajar di Indonesia.
Mungkin kayak di jalan Tuhan sih.
Tapi kalau Jerdin tuh temen lu oke tuh.
Jadi daripada nganggur, nggak ngapa-ngapain, ini dibikin konten-konten yang lain.
Sekarang kan makan aja beli, Pak.
Pada pemilu kali ini, Komeng maju sebagai anggota Dewan Perwakilan Daerah Jawa Barat.
Karena sejak tadi pagi itu kita beroleh informasi tentang kondisi psikis yang down dari para pemain atau timnas Indonesia.
Jadi kan belakangan ya makin sering ketemu nih.
Yang biasanya terbuat dari karet itu harganya berkisar 500 sampai 2 juta rupiah.
Dia kan baru kena positif corona.
Siapa lagi ya? Pokoknya ada lagi sama Dua doang sih.
masyarakat perlu memahami bahwa praktek mixing vaksin ini adalah hal yang harus dilakukan untuk memperbaiki keadaan
Rencananya akan datang mengecek kesiapan stadion di beberapa kota, termasuk Jakarta.
Jadi saya bilang memang saya tidak menawarkan hal yang sifatnya klenik.
Untuk mengulasnya lebih dalam sudah ada narasumber kami melalui sambungan daring.
Yang juga dinaungi oleh Dinas Sosial Kabupaten Bekasi.
Dan tentu seluruh jajarannya kita bisa punya confidence di BUMN bekerja lebih baik lagi.
Bukan dari beban saya waktu itu kan rasanya aduh kayak.
Tentu yang paling baik selain dari chat online adalah bertemu dengan apoteker melalui video.
Buat teman-teman timnas, congratulations.
Apakah tidak terlalu mencolok?
Dan muncul lagi kelompok kelompok yang sangat ekstrim kanan.
Selain di sisi barat, sisi timur jembatan.
Dan kemudian juga putra bungsunya memimpin partai baru, partai PSI ya, menjadi ketua umum partai.
Gue datang ke sini hanya untuk nunjukin apa yang gue bisa.
Menjadi daya tarik bagi penggemar selam.
Keberadaan Pak Obot menjadi penyemangat dirinya yang baru setahun mengemban sebagai kepala sekolah SDN Ciloma.
Iya dong, kita menang PON itu salah satu kebanggaan dong.
Kalau seumpama ada pembantu, bantuan dari pemerintah sih ya alhamdulillah.
Karena pandemi juga kalau terlalu tinggi kasihan juga kita.
Paling ramainya di sini kayak Malaysia, Perancis, Jepang gitu.
Dengerin tuh kan. Tambahin dong. Pengen, pengen.
Mau sewa satu ruko lagi pun terlalu besar.
Ini hal yang biasa atau Anda membacanya seperti apa?
Udahlah, speechless, gak bisa diomongin itu sih waktu PON itu.
Warteg ini terlihat seperti warteg pada umumnya, tampak sederhana dan ada di pinggir jalan.
Squad ketika di SEA Games kemarin.
Ya itu mungkin ya updatean dari yang rumor transfer ya.
Selepas jam makan siang, saya dan beberapa pekerja bisa beristirahat sejenak.
Dan langsung menelpon call center atau menggunakan aplikasi resmi Jasa Marga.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
Pak Jokowi kan milih Pak Ma'ruf Amin.
Dan so far bagus banget sih. Terus aku juga Berapa sekarang, Del?
Dan menyebabkan rupiah kita melemah gitu.
Dan kemarin aku kan sempat ketemu ya di
Buat apa namanya eksekusi.
Mereka lagi masih struggle dengan timnya.
Lu pemain lu kayak sini tuker pick gue.
Seperti Jakarta, Jabodetabek gitu kan.
Tidak apa-apa, kan karena belajar.
Ya kita nggak tahu kapan waktunya kita on lah gitu.
Ini belum termasuk dengan penggunaan kapal laut dan juga pesawat loh.
Dan ini kita akan mengolah dan juga memproses.
kami berpikir mereka khawatir tentang keadaan di pasar lain
Jadi antusiasnya pengunjung itu begitu besar, Mas.
Konten-konten digital memang semakin digemari, tak hanya di bangku penonton.
Dan tiba-tiba pas liga mau mulai.
Mungkin kebanyakan juga sekolah negeri yang menggelar study tour.
Kan begitu gede exposure-nya.
Satu posisi mereka di playoff.
Tapi ini menurut saya porsinya banyak banget sih.
Kayak tiba-tiba Dio Tirta ngecun banget nih hari itu misalnya.
Lebih sedikit dari tahun 2019 yang mencapai 80 peserta.
Masyarakat berharap penggunaan energi terbarukan bisa dirasakan langsung.
Sebagai ketua saya juga sudah pernah ya ditawarin oleh.
Tuan rumah. Tuan rumah, benar benar benar benar.
Petis ini tidak bisa dianggap sepele. Jadi ini juga kita dampingi bagaimana petis ini menjadi sebuah ekonomi kerakyatan dan juga ekonomi kreatif.
Jadi tetap untuk obat yang sifatnya adalah obat dalam hal ini adalah obat keras, itu tetap harus didampingi oleh dokter dan harus dibeli dengan resep dokter.
Selain tegas, di mata Dewi, sosok Peter Gontha merupakan seorang penyayang, namun juga sosok guru bagi dirinya.
Anda melihatnya seperti apa, Bu Tia?
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tangerang, Banten.
Para pembeli yang rela mengantri.
Oh, biar ngerusak ritme. Ritme.
Yang makamnya masih terjaga di kawasan pintu masuk menuju pantai.
Justru ia gunakan untuk membelikan sepatu dan dasi baru bagi anak didiknya yang kurang mampu.
Maksudnya dengan hasil yang kemarin harusnya bisa menerapkan sistem yang baik juga lah.
Lalu bagaimana Bapak melihat kondisi ini bisa dijadikan momentum bagi pergerakan IHSG, Pak?
Sejak saat itu, Aryo mulai mendedikasikan hidupnya.
Saya kira kalau ini DPR bangga dengan RKUHP ini, saya kira justru ini buruk buat Jokowi ya.
Terus tiba-tiba sebelum All Star tuh kayak langsung ngecun aja semuanya gitu loh. Iya. Iya, iya.
Serta droplet dan cairan tubuh saat batuk, bersin, atau berhubungan seksual.
Tujuannya agar aroma sencha benar-benar meresap di seluruh lapisan daging ayam.
Mereka juga stres dan seterusnya.
We've seen some of the comments from Elon Musk overnight.
Tahun 2005 saya langsung mulai kerajinan, tapi belum seberapa.
Akan mengarah pada undang-undang misinformasi yang lebih kuat.
Kaum pria pun siap menokok sagu atau menghancurkan daging sagu.
Kayaknya namanya nggak akan bisa dihapuskan gitu.
Loncat, ketika dia lari itu ada inflamasi.
Untuk mengetahui sebenarnya kita start dari titik mana.
Dipilih di lereng Sungkro di kawasan hutan sosial KTH Pringgondani ini.
PR-nya tuh rasa percaya diri ya.
STRP bagi kendaraan roda 2 ini jauh lebih banyak.
Karena dianggap teman teman Indonesia ini suka mencampuri urusan orang.
Maksudnya ini virus beneran loh, ini serius.
Hanya 20-30% yang dapat digunakan.
Ke Bahrain. Gara-gara.
Nah, apakah orang Muslim itu
Jalan keluar dari kebuntuan atau permasalahan pembelajaran jarak jauh.
Ada beberapa partai politik yang anomali untuk perolehan suaranya ya.
Keruh dan berbau, itulah yang saya rasakan.
Sama saja dengan nanti halal bihalal. Dan.
Mau gue kepilih kayak, mau enggak kayak, itu pilihan coach gue nanti.
Sehingga kita melihat apa yang terjadi pada siang tadi.
Terus tadi saya juga diajarin Uni selain pemilihan beras juga soal.
Nah, itu terbaca oleh sistem menjadi angka 5 atau 8.
Sebelum mereka naik itu mereka harus melakukan penyucian diri.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Aini.
Kita lakuin sekarang itu asal untuk ini sih.
Kemudian kita masukkan ke kotak yang tersedia.
Oh, sama kalau yang keren sih ada lah ya pemain muda timnas baru umur 21, Agassi Gontara.
Lu di mungkin di IBL kemarin gue kalau di.
Selama Piala Dunia di Qatar.
DeFi ini dan perkembangannya di Indonesia.
Nelayan berusia 64 tahun itu harus merelakan kakinya.
Jadi di saat 10 malam terakhir itu seharusnya banyak beribadah.
Kalau kita latihan di situ di ratio 60 sampai 80%, percaya nggak akan meninggal kalau kita berolahraga.
Cara ngetesnya adalah ada nggak korelasi kuat.
Oke, mungkin dia sebelum COVID dia sehat.
Terus kalau mau masalah step up sih bisa dibilang juga Bam Adebayo ya.
Buah anggur segar ini dijual seharga Rp75.000 per kilogram.
Gue juga bisa ngimbangin lo pada secara statistik gitu kan, secara individual.
1795 sampai 1915, cut loss di bawah 1750.
Burung maleo merupakan burung yang mandiri sejak dini.
Tapi itu gue banget lah pokoknya.
Kemudian dapat berkomunikasi dengan KBRI dan kemudian insya Allah besok KBRI akan membantu bantuan logistik.
Selain itu, pada masa mudik Lebaran tahun ini akan dioperasikan secara fungsional jalan tol Tebing Tinggi Indrapura dan Stabat Tanjung Pura.
Sebagaimana informasi juga dari BMKG dan BNPB.
Kalau bolak balik gitu mobilitasnya tinggi juga ya.
Ya tetap di Kanaan lagi masuk SMA-nya. Oh, iya.
Di Denpasar, di Badung saya bisa menarik antara 450.000 per sekali rawat ya.
Latihan itu nggak latihannya seperti yang kalau kita di Jarum.
Iya, makanya hobi banget ke Amerika dia. Gitu.
Secara offense tuh kemarin Arki gak kelihatan banget sih ya mungkin.
Dan bebek yang seperti ini akan dijual ke pengepul untuk dipotong.
Baik negeri, swasta, maupun madrasah tersebut juga untuk membantu para rektor universitas.
Kita bergeser ke kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, itu Dubes Inggris di Indonesia.
Makanya menurut gue dari 5 tim ini Bali ini agak berat sekali.
Saya selaku kepala sekolah SMP Negeri 52 di Jakarta.
Ada juga bantuan ekstra untuk penyewa.
Karangturi itu salah satu sekolah yang terbaik loh di Semarang.
Bagi pecinta makanan pedas, ada beberapa kuliner serba mercon nih di Jakarta.
Maksudnya dari tim yang tahun lalu bawah.
Yang sebenarnya kayaknya seperti yang coach tadi bilang ya.
Artinya kalau di technical meeting itu berarti dokter terlibat juga tuh ya?
Ada yang meyakini bau kemenyan yang menyengat dapat menjadi media untuk mendatangkan yang gaib.
Jadi ketika Trump masuk.
Kita apa namanya yang kita dorong.
Mas Jen itu ibuku, Mas.
Dijual Rp25.000 perbungkus, produk abon lele berpotensi menggerakkan UMKM di desa ini.
Selamat sore Mbak Tiffany, alhamdulillah kabar baik. Oke.
Masih harus memikirkan biaya pengobatan.
Bukan Lufre yang lagi cedera kayak kemarin.
Pria kelahiran Semarang ini juga pernah didapuk menjadi Duta Besar Republik Indonesia untuk Polandia.
Mungkin Anda bisa jelaskan lagi secara detail, apa saja permasalahan yang terjadi di sana?
Nah, seandainya kemudian kita bisa telusuri sertifikat of analisisnya.
Yield Treasury Amerika Serikat juga turun.
Yang ada di desa, yang ada di kota itu, yang di sekeliling sekolah gitu.
Pertama kita memang dari awal menyampaikan hal tersebut.
Dan terbatas menjalani keseharian bersama keluarga.
Artinya semua kegiatan tentu bisa sangat mudah dikaitkan.
Terus kemudian ice itu juga bersifat vasokonstriksi.
Hai, good morning. Hari ini saya sama girl squad saya, kita mau ke mana sih? Barbie. Kita mau ke Barbie.
Saya berbicara hari ini kepada seorang Romo asal Indonesia.
Suatu kerangka hukum keterbukaan yang
Dan yang paling utama adalah teknologi-teknologi ataupun fitur semi otonomus ini bakalan semakin jamak ditemukan.
Iya, banyak, maksudnya kayak banyak kayak jadinya kayak alasan gitu loh.
Di tim keempat ada Borneo. Borneo bakalan ketemu BPJ, Pacific, Satria Muda, Hawks, dan Satya Wacana.
Jadi buat saya, saya rasa apa sih kontribusi seorang kepada negara?
Jadi ibaratnya kayak buat mereka.
Bagaimana warga Om sebagai warga Sumba, apakah memang sesusah itu?
Aliran darah dari jantung untuk ke kaki tidak bisa.
Itu tahun 2020 udah mulai. Nah, 2021 mulai.
Jadi lagi-lagi yang dilihat selalu Israelnya.
Pemimpin Partai Nasional, David Littleproud, mengatakan kepada Channel 9.
Yang merupakan bagian dari program pemberdayaan komunitas Tuli Peduli Bitung.
Cuman memang mungkin pada saat di PPOP yang bisa dibilang udah terarah nih posisinya di mana.
Beban mereka tuh sebenarnya tinggal jalanin aja gitu.
Tulis saya di kolom komentar berarti ya.
Waktu itu Valdo lagi cedera apa gitu ya.
Saya tidak malu untuk.
Itu juga masuk, tapi nggak ke situ.
Semoga lah, semoga nanti kita ketemu.
Harusnya tidak ada masalah ya kekah itu main atau makan tanaman mereka.
Sampai sekarang itu masih dua kali satu tahun ini.
Atau mengajukan pinjaman online pinjol begitu ya.
Harus seleksi lewat ibu kosnya dulu. Oh iya benar. Bukan.
Atau 2,6 kalau 30%, 2,6 juta ton.
Ibarat yang timnya dari perempat final ya.
Perjuangan itu kan tidak mesti mengangkat senjata begitu ya.
Kaitan antara meninggalnya Siti Khadijah, istri Nabi Muhammad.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
Komunikasi sama Mas Gibran di Solo ini?
Durian jenis ini terkenal dengan dagingnya yang tebal.
Tanpa bisa bekerja berjalan sempurna.
Biar westnya tuh gak terlalu.
Oh, jadi bentuknya tuh kayak kotak gitu.
Masih penasaran berburu kuliner di sekitaran gedung horor ini?
Balik lagi ke visi misinya pelatih klub itu juga ya.
Permintaan yang menurun dan unit yang menjamur memberi peluang bagi pembeli memiliki daya tawar tinggi.
Pihak KBRI masih melakukan effort agar ada tiga tuntutan.
Ya kadang itu kalau nggak banjir kan bagus-bagus.
Dan dia sangat terbuka dengan.
Saya akan membawa singkong ini ke tempat perendaman.
Sejarawan Fadli Rahman memperkirakan masyarakat Indonesia mengonsumsi minuman dengan campuran telur mentah.
Protes atas konten kekerasan yang beredar di media sosial setelah serangan penikaman.
Kalau misalkan ketemu tim gede yang dengan big man yang cukup rotasinya bagus gitu.
Bikin jadi seperti kelapa muda.
Center dari bangunannya gitu loh.
Atau salah satu penjamin daripada kondisi ekonomi global.
Kalau lagi meriang kurang enak badan.
Tapi mereka nanti killing game-nya itu and closing game itu harus bagus karena kita tahu.
Diisi air es agar tidak membusuk selama proses pengiriman. Yang ini apa, Pak? Udah penuh.
Soalnya yang ngurusin smp tuh aku.
Mungkin kalau dilihat di lapangan.
Untuk akses ke sini Anda bisa datang dari Dermaga 2 di kawasan wisata Ramang-Ramang.
Hal pertama yang dilakukan oleh anggota ketua KPPS dan juga saksi-saksi ini bukan langsung melihat dikeluarin kemudian dibacakan, tidak.
But it's still not enough. That it still needs to go the whole hog, and that means that all of our pigs need to be set up in that way. It also means that we need to be really thinking about
Sedangkan kalau kita lihat di Filipina.
Di TNI AU, pesawat Hercules berada di tiga skuadron.
Jadi bukan datangkan artis-artis, enggak.
Iya, lama banget itu dia tuh.
Kala itu Pak Idrus disangkakan dengan dugaan tindak pidana korupsi.
Jadi tidak harus serempak dalam satu waktu semuanya melaksanakan proses ini.
Oh, soalnya dia paling senior ya kok.
Ya kalau gua pribadi sih ya itulah pengen nge-trade LA aja lah kalau gua jadi fans Spurs ya.
Untuk itu, hasil dari 547 hektar lahan sorghum yang akan dipanen pada awal 2023 akan dijadikan bibit untuk lahan sorghum seluas 17.000 hektar.
Mau jualan jangan lupa print banner.
Kemudian juga secara harga dan juga secara kualitas dia bisa mencapai 24 karat lebih dibandingkan dengan emas perhiasan.
Ini tekstur bebeknya empuk banget.
Dalam konferensi pers pada 13 Juli 2020.
Kue keranjang pun siap dipasarkan ke seluruh penjuru negeri.
Yang menculik, dia ngomong bahwa
Bukan sekali dua kali Tono dan Janadi mengetahui ada pembudidaya di tempat lain yang terkena dampak akibat pemakaian kompresor.
Kehususannya di bidang hard science.
Asia gitu. Nggak tahu kalau aku diminta untuk main atau diminta untuk seleksi, aku ikut.
Dan upaya pemerintah itu saat ini dalam setahun terakhir cukup progresif.
Saya seorang mekanik bengkel.
Nah, Trump kembali berusaha untuk jadi pahlawan perdamaian di situ.
Maka harus segera dirujuk ke rumah sakit yang mana.
Wisata minat khusus ini juga terbukti seru.
Sampai sekarang sudah punya berapa?
Saya bukan anggota pemerintah, saya bukan orang dari Kemenpariwisata, saya bukan siapa-siapa.
Akan dihaluskan menggunakan mesin penggilingan.
Dengan peralatan sederhana, mereka mampu menembus bukit yang bukan hanya terdiri atas tanah.
Handphonenya lainnya di private.
Di antaranya bunga kebob, golden rose, dan juga buah persik.
Berarti Le, kalau misalnya ditanya titik balik lu jadi dari Lea yang pendiam jadi Lea yang sekarang tuh kapan, Le?
Nah, tapi yang banyak orang nggak tahu, gue itu basket pertama karena kakak gue, Cantika Abigail itu dulu basket, men.

Perjuangan juga kan dia dulunya di
Pak Gusnang tuh karena balancing kita emang di silat tuh ada balancing juga, cuman gak terlalu.
Kemudian kalau misalnya kita sakit atau kita kepingin liburan atau kita kepingin istirahat lah, berarti tidak ada pemasukan di situ.
Fundamental masih harus ditambah ya berarti ya.
Jadi kapasitasnya dia masih sini, bebannya segini.
Dan siapa pun yang bertarung biasanya teman saya.
Kompleks Pura Mangkunegaran menghadap ke selatan dan dibagi menjadi tiga halaman.
Lontong padang dengan beragam jenis kuah.
Mungkin spesialis kedokteran olahraga ini kan.
Tahun lalu setelah Lebaran naik cukup drastis.
Terhadap cuaca yang terjadi saat ini.
Strategi untuk menaikkan elektabilitas.
Tapi kalau si Febri pacaran ya itu ya, kalau gue lihat story lu kan bareng terus tuh.
Takarannya 1 liter beras berbanding 1 sendok makan kapur sirih.
Artinya sangat mudah dikenali apa yang disebut sebagai biji nikel.
Nah, kebetulan kakak saya punya Maisio.
Kini, daya listrik yang terpasang di rumah Misto sebesar 900 watt.
Jadi ada harapan baru yang masuk ke pasar.
Ada orang yang datang gitu untuk nyobain makanannya yang lagi.
Memang ada juga banyak foya-foya.
Dan untuk sambalnya, dua sambal ini khas Bali, sambal matah sama sambal mbak ini.
Yuk kita sambut Coach Rajko.
tertentu ya untuk penggunaan tersebut. Tapi ya mereka nggak punya pilihan, pakai kompresor ya bisa lebih lama, kalau nggak pakai cuman ngambil sebentar-sebentar. Saya akan tes kalau nggak pakai nanti kira-kira berapa lama saya bisa stay untuk panen kijing atau
Analisis dinamika atmosfer terkini menunjukkan adanya sirkulasi siklonik yang membentuk pola belokan dan perlambatan kecepatan angin yang dapat meningkatkan pertumbuhan awan hujan.
Eh, tapi bro, apa, gue liat-liat tuh di dua pick up games tuh Stefaneno gila juga ya nembaknya.
Selamat malam, Heranov. Waalaikumsalam.
Dan paling diinget sama dokter dulu.
Seperti kelompok kepercayaan Kapitayan dari Malang yang datang untuk melakukan ritual mandi.
Maupun iklim itu adalah suatu periode atau suatu kondisi di mana terjadi kenaikan suhu panas yang tidak biasa.
Setelah melakukan ritual, Pamong Adat Trawas bersama tokoh desa dan warga menikmati sajian tumpeng.
Ini yang kira-kira di pikiran gue kayaknya satu nama yang harus masuk sih.
Kancah Eropa atau mana gitu.
Karena di lapangan tuh nanti kalau boleh dibilang itu yang namanya kekompakan, masalah-masalah di lapang gitu ya.
Soalnya kalau 30-50 dengan tempat segede gitu malah jadi ngapain sih gitu.
Ekspektasi lu berapa jam waktu sebelum datang gitu?
Agar tidak jomplang atau tetap seimbang.
Yang masing-masing mempunyai program kerja dalam bentuk rencana aksi yang kita tetapkan secara 5 tahun.
Bisa diselesaikan dengan satu metode gitu ya.
Jadi belum bisa mengetahui bahasa Indonesia secara baik.
Iya, kita kumpulin dulu baru diram supaya matang dulu.
Menyelam di situs Princess Mahena membuat saya serasa berada di taman bunga.
Jadi pas awalnya itu.
Agak turun trennya, momentumnya mulai hilang lah menurut gua di Bima Perkasa ya.
Membantu ketemu cewek-cewek cakep apa gimana?
Gue soalnya liat di highlightnya lu yang banyak dinaikin juga, lu pick and pop keluar, lu nembak ya Der. Nyaman gitu ya?
Dan juga kenaikan kartu kredit, pinjaman mobil, kemudian juga pemilikan rumah.
Dan akhirnya akan menjadi merata silih berganti.
Iya, pada saat itu kan mereka.
Nasrullah selaku General Manager Representatif Office 2 Jasa Marga Metropolitan Toll Road.
Maksudnya dia dengan vakum setahun dia bisa ngedapetin pick kedua anjir.
Masih dia, masih dia. Udah.
Nih, baju udah basah ini.
Nembak 3 pointnya pertama agak kemaksa.
Iya, tapi gue tadinya gak tau tuh.
Anak anak pun ikut mencetak dan menjadi wahana permainan.
Nanti kalau saya ikut baunya nggak hilang-hilang.
Integrasi dengan sistem kesehatan.
Adapun bila melalui jalur lintas tengah Sumatera, waktu yang diperlukan 2,5 hingga 3 jam perjalanan dengan menggunakan kendaraan roda 4.
Kemudian ada paru dan ada usus.
Terus pernah sempet ke apa TC bareng timnas ke sana, ke Serbia kan.
Konsultasi kepada dokter spesialis sangat dianjurkan agar penanganannya lebih tepat dan tidak semakin parah.
Gimana sih kok orang mau ditarik pelatnas malah ditolak?
Gue ke Amerika tanpa gue harus ngeluarin duit.
Tak hanya pengalaman baru, keluarga baru dan teman-teman komunitasnya mampu membangkitkan rasa percaya dirinya bahwa ia tidak sendirian menembus keterbatasan.
Hanya orang yang dengar, orang dengar, orang bilang. Iya.
Tidak hanya sekali, dua kali.
Gini. Kayaknya lu pesimis banget Win ngeliat Lamelo.
Sih nanti. Iya, siapa tahu nanti ya.
Pengalaman kita itu sudah dilakukan 20 tahun terakhir.
Kecuali ada beberapa siswa yang ingin dengan nekat datang ke sekolah untuk memperoleh keahlian itu.
I can't spend any unnecessary.
Ini adalah sebesar 7,01% secara year on year.
akumulasi beli di sembilan ribu enam ratus sampai sepuluh ribu seratus
Sembari menunggu proses pengukusan, beras ketan.
Direktur Utama Airnav Polana Banguningsih Pramesti mengungkapkan.
Dok, ini terdapat lebih dari 130 kasus anak Indonesia terdeteksi gangguan ginjal akut misterius.
Semakin banyaknya kendaraan listrik menjadi indikasi masyarakat mulai beralih dari energi fosil ke energi terbarukan yang lebih ramah lingkungan.
Kita tentuin misalnya dalam sebulan.
Terus ntar berarti kalau best of five di finalnya best of seven gitu. Ngelakuin
Yang dikritisi oleh publik kan seperti itu.
Itu kan dari si coach Mariusnya kan programnya.
Adonan ini tidak bisa langsung dikukus menjadi kue keranjang.
Tapi mulai dari SMA aja kali bu ya.
Saya nonton acaramu itu ya, political show.
Berarti kalau ngomongin program latihan misalnya cabang.
Kurang lebih coach, kurang lebih seperti itu ya.
Penumpang bisa langsung membeli tiket di loket pemberangkatan.
Tapi kita masih sekolah aja, jadi ada sekolahnya.
Dengan melihat negara-negara tetangga kita di Asia Tenggara.
Dengan demikian mereka bisa mengirim anaknya.
Beliau juga merupakan ayah dari Gibran Rakabuming Raka.
Jadi memang anak belum divaksinasi.
Liga kita gitu kan. Kalau Coach Eman sendiri.
Tadi pada saat saya dan Pak Hanafi lagi lihat-lihat hatchery,
Artinya karena penghasilannya tetap, sementara harga pangannya terus naik.
Selanjutnya, penelitian pada 2022 dengan alat yang sama di sumber yang sama.
Perusahaan tersebut akan meminta rekomendasi ekspor.
Si Bocil masih tahun 99 kan atas itu. Berapa? Iya. 20?
Sebagai terlapor pada hari Rabu 6 Oktober 2022.
Anggaran baru bisa dilakukan kalau kita sudah paham pola pengeluaran bulanan kita dan juga bagaimana saja sumber pemasukannya.
Jadi kita mau lihat yang tembakan dari aparat.
Patokannya adalah ketika didorong.
Lu masuk SMK nggak? Mau ikut DBL nggak? 3x3 gini-gini. Gitu.
Masalah dalam pembangunan infrastruktur kerap berkaitan dengan minimnya.
Mereka menggunakan jasa tukang kayu untuk membantu merombak rumah.
Dan ini Chan, dan teman-teman semua, mungkin topik yang ini yang kedua ini paling menarik ya. Mungkin.
Yang memiliki keperluan lain untuk melintas.
Dia bekerja atau berkarir di daerah wilayah-wilayah timur.
Di sini, Mary menjadi salah satu andalannya.
Kamu pemulihan dengan benar, kamu jauh lebih kuat, nanti performance kamu akan lebih meningkat dibandingkan sebelum cedera.
Rasa cinta luar biasa kepada sang istri, Purnama Gontha, dan anak-anaknya serta cucunya tampak dari unggahan.
Mau nggak mau kan harus ada cari big man muda juga dong yang ngebantuin.
Ia mengaku siap menghadapi debat Jumat pekan ini yang bertema ekonomi.
Kalau ketutup oleh sampah, tambah lagi efektivitasnya akan turun.
Akan tetapi dalam perkembangannya saat ini olahan telur asin sudah ada 5 pilihan rasa.
Itu kayak aduh udah sangat-sangat tergoda.
Terutama juga untuk soal skill dan juga pendidikannya.
Ke cara bermain, bagaimana how to play-nya gitu loh.
Jadi urusannya ke percintaan. Elis, Elis.
Kali ini balik lagi. Kalian tetap dengerin Abbas Talk.
Pendukung Pak Jokowi Kiai Ma'ruf 2019.
Latihan sama 10 student atlet Amrik dengan lakuin drill sama,
Struktur dan sintaksnya. Sehingga kebijakan.
Meski baru dibuka pada Desember 2021 lalu,
Dengan presentasi penduduk miskin hampir 20.
Ada korespondensi CNN Indonesia.
Tapi perkembangan di basket Makassar.
William Dharma Saputra itu baru lulus. William. Ya.
Saya bermacam-macam kerajinan, alhamdulillah.
Tanggal 6 Juli.
Maka untuk orang-orang yang kurang disiplin atau memiliki kecenderungan untuk menghabiskan gajinya di awal bulan.
Merupakan daerah yang subur dengan hutan yang menghijau dan kaya akan sumber air.
Masih bagus-bagus ya, masih pada muda-muda. Cuma pemain tuanya itu makan gaji gede sih, kayak DeMar DeRozan, terus LaMarcus Aldridge itu.
Ia pun membuka paket foto bayi di kisaran harga 2 hingga 4 juta rupiah.
Berdasarkan apa pandangan kita aja sebenarnya ya.
Penambahan suara terjadi setelah petugas KPPS melakukan scan data jumlah suara masing-masing pasangan calon di formulir C1 ke aplikasi Sirekap.
Berada di kawasan Tegal Gundul, Bogor Utara, Jawa Barat.
Dia kalau open court berbahaya kayaknya ya.
Kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Pemain-pemain kita yang lokal.
Dan juga di dalam Masjid Nabawi ini terdapat makam Rasulullah Muhammad SAW.
Saya tidak punya bukti yang meyakinkan.
Kemudian 108.000 untuk 3 racikan jenama.
Bukan Liga, Elang Cup, Cup, Cup.
Ada juga yang dijual dengan bentuk keranjang susun.
Kalahnya cuma sama satu nama, bro.
Hari ini kalau tadi kita melihat pasangan Amin ini.
Semakin lama sebuah hoax muncul di media sosial, maka dampaknya juga akan semakin besar.
Akhirnya sih jadi terbiasa sih, jadi habit gitu loh.
Pendengar setia Abastalk? Kembali lagi di episode ke-120.
Berarti lu mulai ngegaji pegawai lu tuh mulai kapan? Ya pasti pusing lah bro, tapi
Sudah bersih seperti ini, tinggal direbus.
Ini ada Steven Adams juga ke Pelicans duet sama Zion kayaknya lumayan juga nih. Kan dari Favors di trade tuh.
Karena inilah yang memiliki legitimasi.
Berbeda dengan hatchery di kawasan Batu Menangis yang tertutup,
Publikasi survei apakah punya efek?
Begitu juga hari Rabu yang belajar kelas 5, kelas 8, dan kelas
Maria Sarjana, Andika Marianto, Jakarta.
Dan inilah komitmen kita pada kemerdekaan Palestina yang kita dukung terus-menerus.
Yang penting tuh saya tuh pernah diajarin sama Ko Riki kayak.
Ada makanan tuh jatuh 3 kali, pagi, siang, sama sore.
Tahun 2021 lalu di bulan yang sama seperti saat ini bulan November.
Penuntutan dan persidangan sepatutnya diselenggarakan pada waktu-waktu yang akan datang.
Dan yang kedua dijual bersama dengan cangkangnya.
Setelah digunakan untuk melistriki beberapa tempat, kapasitas daya listrik masih mengalami kelebihan sekitar 8.
Di kuliah kan yang gue ketemu sama Kelvin.
Tapi gue penasaran Nuggets.
Iya, Maluku Barat Daya sama mama saya juga Tanimbar dari Maluku juga.
Karena baru diresmikan, kita fokus kepada prajurit, kemudian PNS dengan keluarga. Nah, itu kalau jadi ruang
Petugas pemadam kebakaran masih belum berhasil mengevakuasi 7 korban.
Workshop ini tidak hanya tempat orang untuk belajar membatik.
Sebanyak 52.282 warga.
Kalau gajinya gede masuk, kalau gajinya kecil enggak Zen sekarang.
Versi dari awal, versi jadulnya.
Dan hasilnya Pilpres dengan real count KPU sama ya.
Cita rasa makanan Korea pun bersahabat dengan lidah orang Indonesia.
Ada 7% yang belum menentukan pilihan.
Dan persepsi positif publik terhadap angkutan Lebaran 2022.
Kalau Teluk Tomini itu kan biasanya kan sifat teluk itu kan airnya itu kan tergenang.
NBA itu berhenti pertama tanggal 11 Maret.
Pertanyaan lu mantep juga gue liat-liat nih ya.
Karena grup band Coldplay ini direncanakan akan tampil sekitar pukul 9 malam.
Karena kan kalau di Jakarta kan kita kan ngomongnya lu gua kan.
Dibandingkan pada saat sempat yang rame masalah 3x3 dulu.
Karena mereka ada di divisi yang boleh dibilang cukup mudah di divisi putih secara di atas kertas ya.
Tapi yang lebih berat adalah tanggung jawab sosialnya.
Jadi dengan mutasi rotasi seperti itu akan menghidupkan dan meningkatkan sosialisasi di antara.
Nggak terhitung juga yang terluka.
Fun fact itu. Itu bukan fun fact juga sih, itu udah rahasia publik juga sih.
Nanya mau makan apa, duduk yang baik begitu.
Ribu untuk 8 kali latihan gitu loh.
Ada teknologi yang bagus yang ditemukan oleh pemerintah kemarin dari KKP.
Ngambil spesialis kedokteran olahraga.
Terus ada Obi Toppin juga nih dari Dayton University, katanya ini juga salah satu proyek yang bagus, tapi kayaknya diambil sama Cleveland nih.
Intinya sekarang sebelum diputuskan apakah akan berhenti atau jalan.
Giorgio Martin main 4, main 5, jagain William Hardy.
Jadi ada dua kali proses pencucian gitu ya, Kang?
Pokoknya dia udah gak makan daging, seingat gue.
Setelah melingkar sempurna sesuai dengan ukuran standar para perajin,
Kita bisa mengidentifikasi material yang diekspor ini apa namanya.
Jadi nasinya lebih pendek, ukuran grainnya.
Point guard sama big man bersatu.
Ketujuh korban menderita luka bakar berat dengan tingkat 90% dan luka bakar derajat.
Kita ketemu di playoff ya.
Di sini saya bertemu dengan anggota lain yang ikut pelatihan.
Kalau kita nggak punya hubungan yang baik.
Apa yang bisa dilakukan oleh mereka yang positif COVID-19 ini?
Turis anak-anak adalah salah satu target edukasi kekah dari wisata ini.
Sehingga hindari udang dengan tekstur lembek.
Iya, sama Abraham Nathan juga kan lu tau tau tau tau.
Ini sebagai penghormatan kita, bahwasanya kita sudah diberi kehidupan oleh Tuhan Yang Maha Esa.
Di seberang Manger Square atau alun-alun kota Bethlehem terdapat gereja kelahiran atau Nativity Church.
Bisa aja mereka itu sebenarnya cedera.
On that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Karena rentan resiko takutnya kelincinya shock atau stres.
Oh, oke, oke, oke. Berarti lu tuh sekarang di Satya Wacana bener-bener full tuh dari awal sampai sekarang nih semua full udah dibayarin ya?
Senang sekali saya Alfian Raharjo bisa kembali menemani Anda di pagi hari ini.
Sehingga sebaiknya masyarakat lebih peduli pada wadah plastik yang digunakan.
Nyium bau badan aja udah kayak, ini bukan bau badan gue ini.
Kemudian kita punya ada ransel, termasuk ransel serbu. Nah ini kita komandan ini sebenarnya dulu.
Anda memilih udang yang segar dan berkualitas.
Dengan kategorisasi yang cukup.
Ya kalian kirim dong ke pihak Prapon.
Ketua Perhimpunan Dokter Hewan Indonesia DKI.
Krem kali ya, paham sama netizen banget gitu.

Kalau dia masih muda kayaknya dia kenceng banget.
Evaluasi ini bisa diperoleh dengan membuat catatan atas pemasukan dan pengeluaran.
Perbankan, telekomunikasi, manufaktur, hingga kementerian dan lembaga.
Nah, kalau komunikasinya nggak baik, dia apa namanya dalam situasinya lagi tegang gitu ya.
Jadi sebenarnya unsur tehnya pun juga tetap ada.
Tidak ada, pakai bodi batang toh.
Karena kita di sini semuanya pengen diicip.
Makarim, Dekan Fakultas Universitas.
Dengan cepat melalui upaya tracing.
Ditunggu ya undangannya Mbak Aini ya.
Semua dia meninggal. Namanya Henry juga dipanggil Hengki.
THR diberikan sebagai bantalan ekonomi masyarakat untuk digunakan membiayai pengeluaran ekstra menyambut hari raya.
masyarakat perlu memahami bahwa praktek mixing vaksin ini adalah hal yang harus dilakukan untuk memperbaiki keadaan
Kuah kental ini merupakan lelehan sambal ulek khas Nusantara.
Sepak apa basket putri gitu ya. Kalau putra.
Tupoksi gue kan sebagai motivator di sini.
Jadi kita ada program tersendiri gitu selain program tim.
Kalau SM kan ada apa gitu kan.
Apa saja gejalanya dan apa temuan terbarunya?
Pak Heru, kita lihat dari Jakarta deh ya.
Jadi ketika orang bertanya tentang keberadaan Pak Obod, susah diucapkan dengan kata-kata.
Misalnya kalau kepala sekolah bisa mewajibkan pelajaran bahasa Indonesia untuk kelas 10 sampai kelas 12 misalnya.
Kaya akan hasil bumi dan seni budaya.
Pulut durian ini menggunakan durian ucok.
Persiapan kalau di ini gua.
Pada saat kita taruh di sana, tidak ada tim yang berada di dalam.
Salah satu pegawai PO Bus Ranau Indah berharap dengan adanya aturan baru ini.
Kalau boleh jujur ini di podcast ini.
Dia yang ngelatih, terus kemudian kita diskusi bersama kondisinya seperti apa, bagaimana.
Yang mendukung dia gitu. Itu yang menurut.
Sekarang kan ada lagi nih dok yang lagi hype juga, lagi ngetrend yang krek-krek gitu loh dok.
Gue kalahin Vincent di Porprov 2 tahun lalu 3x.
Thank you banget. Thank you ya. Sehat-sehat semuanya. Bye. Yuk.
Karena keuangan yang kurang teratur.
Menurut saya yang agak agak berat itu kalau bilang nyaman sama Anies.
Itu kan tiap hari ada di koran. Itu Prof, nanti.
Kemarin gue liat dia berani awal awal series tuh dia berani naik.
Waktu itu beberapa ada yang nawarin lah.
Tapi jarang sekali ya, jarang-jarang sekali.
Hitungan kadaluarsa adalah hitungan kapan Dewan Pengawas mengetahui atau mendapatkan laporan dugaan pelanggaran kode etik.
Ya, jadi kalau masih ada keraguan itu.
Lokasi warteg yang terbilang strategis membuatnya selalu ramai pada jam makan siang dan pulang kantor.
Ada dua cangkir dalam penyajian, yakni tasting cup atau cangkir pengecapan.
Brandnya bilang, wah kita sudah bisa jual segini gini.
Tapi bagaimana nih untuk melihat berpuasa di Norway?
Ini tinggal ditambahin ini Bang ya, kayu ya.
Ikan ini juga masuk ke kategori ikan purba yang telah berevolusi sejak 50 juta tahun lalu.
Karena beberapa state masih mewajibkan bahasa Indonesia.
Pertama tuh masih ada saya main bareng sama Antoni Sutopo.
Dia tuh kayak 8 sampai 9 gitu loh lembutnya.
Sempat ada videonya kan. Iya.
Ketika kemudian suara kami ini didengar oleh yang lain, terjadilah snowball effect.
Oke, berarti udah dikontak ya lu, itu malah udah kesepakatan bawah meja ya, udah Satya Wacana dulu ya sebelum di draft ya.
Ya kan dia pasti pengen membangun legasi.
Mungkin hari Minggu dan Senin merupakan puncaknya.
Biasanya para menteri ini juga ngeband, Pak.
Mereka nggak sembarang percaya pada survei yang dirilis ke publik.
Biasa, karena ibu juga turun, bapak juga turun kan ya kita perasaan biasa saja.
Dua lapis daun pisang digulung dalam cetakan plastik.
Dijawab langsung dengan tegas.
Ada hak sosial dan hak-hak budaya di situ kan.
Itu masih boleh sih. GoFood, makanan-makanan, cemilan gitu-gitu.
Karena tugas housekeeping sangat banyak.
Kalau di rumah kadang-kadang kita suka susah.
Bagaimana perhatian kita terhadap petani, kan itu saja kuncinya.
Karena pertama kali menjelaskan tentang keislaman.
Maka Panglima Egianus dia sampaikan bahwa juru bicara kami tidak akan tembak pilot karena dia sudah tinggal dengan kami di sini sebagai.
Kemudian juga kita akan mengoperasikan kapal-kapal besar berkapasitas besar.
Pemprov DKI juga mengoptimalkan program grebek lumpur dan pengerukan di 13
Jika berkunjung ke Korea Selatan, khususnya ke kota Gangneung,
untuk nyoba gitu ya, karena
Tentang keamanan saat berkendara sepeda listrik. Sekali lagi, bahwa sepeda listrik atau apa pun, ini sebuah benda yang sangat berbahaya. Karena apa? Karena
Tentu menjalin komunikasi yang aktif dengan presiden.
Dari situlah kemudian kita juga ada mitra dengan EPAS.
Bisa jadi dengan aset yang Anda miliki saat ini,
Cuma masih ada seru-serunya juga sih ya, Bu, quarter.
Jadi harus pemulihan di situ, terus kemudian back to performance.
Tak hanya bagi kaum perempuan, tetapi juga seluruh warga Kampung Aduway.
Selain biji karet, Kekah juga gemar memakan biji rambutan.
Yang pertama kita harus cari tahu ini penyebabnya di mana.
Kalau terlalu banyak satgas, itu mengakibatkan operasi itu jalan sendiri-sendiri dan membuat situasi semakin chaos.
Nah, untuk pembelajar bahasa Indonesia di luar kampus dan sekolah, kita juga menyediakan kelas-kelas bahasa Indonesia ya bagi orang dewasa.
Nah, jadi kalau banyak sekali mutasi yang terjadi, tetapi kalau di dalam whole genome sequencing-nya diidentifikasi, ditemukan di sel spike,
Itu pernah sih, pernah, pernah.
Asosiasi Perbankan Australia mengatakan meskipun aset bank mengalami pertumbuhan.
Jadi kita kan punya banyak kawan di politiknya.
Maka jalannya kita untuk mencapai tujuan pembelajaran harus menggunakan dua bahasa.
15 lebih instan ya.
Begini ya? Ya, ya, ya. Coba putar. Ya, bagi.
Makanya kembali tadi saya bilang, Ibu, dari kita manusia dan masyarakat itu.
Warga Kampung Cibobos, Kecamatan Cihara berusia 18 tahun ini.
Vietnam juga sebagai tuan rumah yang.
Terus kemudian dengan rempah-rempah itu bisa memiliki efek afrodisiak ya, atau memiliki kemampuan untuk meningkatkan stamina atau vitalitas.
Bangunan yang terbengkalai selama belasan tahun.
Menikmati lembutnya pasir putih.
Apa sih dibutuhkan di saat game?
Baik, Pak Hermawan, mungkin ini sebagai informasi juga ya untuk masyarakat memberikan gambaran.
Jadi gue pilih untuk bantu teman-teman gue di UGM gitu.
Tapi seperti koko dan adik gitu loh.
Terima kasih. Thank you for coming.
Nah, di situ tuh yang agak lama sih fase-fase di situnya gitu.
Udah ngelakuin yang terbaik.
Kalau yang tadi kan masih panas.
Yang menurut gue juga jadi apa ya, jadi.
Tapi udah mulai makin masuk.
Jalan Matraman Raya, Jalan Jatinegara Barat.
Tak sedikit kolektor yang berminat membeli karyanya dengan kisaran harga 300 hingga 1000 dolar Amerika per foto.
Ja, lu siap gak? Tapi kurang gak nih quotes lu? Dulu.
Termasuk juga misalnya penyelamatan dan evakuasi.
Pemerintah daerah Kota Bitung melalui Dinas Sosial mendata ada 1.600 penyandang disabilitas di Kota Bitung.
Seperti biasa, gue tidak berdua aja karena kita setiap minggu ada aja yang menemani kita berdua ya.
Saya kira event-event terkait dengan tahun ajaran baru, kemudian dan sebagainya.
Apakah ini terjadi hanya di beberapa wilayah di Indonesia ataupun di seluruh wilayah Indonesia ini terjadi tren curah hujan?
Itu dipersepsikan sebagaimana layaknya tukang tadah ya.
Usai direvitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Tadi gue sempat baca kemarin atau
Di sini tersedia beragam makanan, mulai dari makanan berat hingga ringan.
Kalau istilahnya kita bisa nularin semangat gitu ya.
Villa, villa, villa gitulah. Terus sama gue juga masuk ke perusahaan, satu perusahaan swasta.
Namanya orang apa smp diajarin center mah ya gitu gitu mulu kan.
Nah, di sini nih, trikinya di sini.
Semoga Firdan beneran masuk Prawira.
Kayak pakai AC ya. Iya, padahal dingin alami ya, Ta. Terus senang.
Pada tahap ini masih ada lagi tambahan bumbu agar rasa bumbu pencok semakin enak.
Ganjar itu punya diferensiasi dengan Anies, punya diferensiasi dengan Pak Prabowo Subianto.
Living adalah biaya hidup, playing adalah gaya hidup.
Dari kebun Mamey Sapote, mari kita ke kebun buah lainnya.
Kita beruntung banget lah ada dia juga di Louvre gitu.
Misalkan kita bandingkan dengan kasus Mapenduma ya tahun 96.
Hewan ini banyak ditemukan di Desa Mekarjaya, Kecamatan Bunguran Barat, Kabupaten Natuna, Provinsi Kepulauan Riau.
Ya siapa tahu di game selanjutnya nih lawan Pacific bisa dimainin lagi.
Tempat mereka mengekspresikan dirinya melalui fashion dan style gitu.
Sekian persen misalnya, nanti kita makan-makan ya.
Berenang dalam arti sesungguhnya.
Temuan ekspor biji nikel ilegal yang mencapai 5 juta ton membuat heboh sektor minerba.
Untuk menghasilkan warna kuning pada nasi serta memberi aroma yang khas.
Kang Aceh, meskipun tadi sudah disampaikan ya, kita ini ingin tahu apa pertimbangan Golkar.
Mulai melakukan perencanaan mulai dari mapping jalur.
biasanya e bike e scooter dan mereka dibawa ke rumah orang untuk disimpan atau diperlukan
Sama pelatihnya, sama orang tuanya, sama.
Selamat pagi, Mas Freddy.
Kalau kita kan semepet mungkin, pulang secepat mungkin.
Ketika guru menjelaskan tentang materi tertentu, harus menulis dan lain sebagainya.
Karena persoalannya ini masih ada banyak hal yang uncertain atau yang sangat tertutup.
Saya kritik teman saya, saya kritik media sosial, saya kritik masyarakat.
Namun kalau betul-betul memang urinnya itu tidak ada.
Di area yang sejatinya diproyeksikan menjadi salah satu penopang perekonomian.
Buat saya bahwa siapa pun.
Terus bikin apa, ngatur.
Gitu. Maksudnya keluar susah tuh.
Adanya jejak kehidupan di masa lalu.
Sehingga kemudian kita berubah menjadi sistem pemilu yang terbuka.
Baik, di sini juga sudah ada jajaran.
Dan kita take-nya ini abis pertandingan NSA lawan Dewa United.
Lea akan mengembangkan basket Papua.
Kalau ada ulama yang masih berbeda pandangan.
Nah, menurut lu emang dia udah bisa untuk langsung nge-lead sebuah tim? Gue.
Warga Solo yang kebetulan saya temui.
Akibatnya Indonesia mencatat ekspor terhadap material pengolahan dengan nikel di atas 8% itu dicatatkan sebagai ferronikel.
Sedangkan harga tiket masuk untuk Pura Mangkunegaran Rp20.000 untuk wisatawan lokal dan Rp40.000 untuk wisatawan mancanegara.
Ini kan juga mengedukasi. Ini sebenarnya harapan jadi ruang publik. Jadi untuk sementara memang.
Atau yang kita kenal dengan volatile food adalah sebesar 8,47% secara year on year.
Saat ada pembelian dalam jumlah besar, mereka pun saling berbagi porsi.
Sebenarnya butuh untuk entertainment kalau menurut gue.
Banyak pengunjung yang berfoto dengan latar belakang
Bahasa isyarat itu adalah bahasanya yang dimiliki oleh tunarungu dan tunawicara.
Akibatnya, kalau kita mengambil data di Cina, impor NPI Cina dari Indonesia itu jauh lebih besar daripada pencatatan NPI Indonesia yang diekspor ke China.
Banyak pemain yang senior Oki itu.
Emang posisi tahun ini mungkin ya apa.
Mereka nggak bisa manfaatin Ahmad Ferdi Utomo yang umurnya udah mulai angka 35 gitu.
Jadi dengan perahu, menggunakan tali di belakang perahu.
Ada pasal yang menyatakan bahwa tidak tindak pidana terhadap kekuasaan lembaga negara.
Kenapa kita bicara emas ini investasi yang rendah?
Membuat terowongan air dengan perlengkapan seadanya.
Ini yang menarik nih kalau Mas Koin ya dengan bentuk ONH.
Unnecessary money. I need to just watch what I do and what I've got, just so that.
Nah, yang menjadi misteri adalah biasanya kedua pemain ini kesurupan.
Maka waktu itu terciptalah ide untuk membuat kafe yang betul-betul belum pernah ada di Indonesia.
Saya basket sih target saya juga sih ngelatih sih.
Sih apa kurang shooter.
Itu nggak berjalan dengan efektif.
Maaf untuk menjelaskan dari PKS.
Katanya kan beberapa yang nggak masuk ke seleksi di 29 orang ini kan.
Meski berasal dari daerah berbeda, mereka memiliki rasa solidaritas.
Menjadi kesempatan bagi media-media lokal untuk menambah pendapatan mereka.
Tentu dengan berbagai pertimbangan pertimbangan yang sangat matang.
Terus ini mau makan ya? Nah, milih makan apa?
Sehingga kesiapan pesawat harus selalu dijaga.
Untuk nakes dan relawan.
Jadi hari ini saya bersama dengan Pak Kus dan Pak Agus sehari menjadi perawat terowongan air.

Tapi sekarang lu badan lebih better ya, Der, dibanding gue liat video lu dulu, kayaknya badan lu agak berisi sekarang nih.
Ragunan itu lebih kurus lagi.
Dalam diskusi bersama dengan ilmuwan dan peneliti terkait penyakit mulut dan kuku,
Dia kan memanage tim yang dari nol.
Tapi sekarang kita dari.
Saya lebih emosional terhadap kualitas pekerjaan yang saya lakukan.
Memiliki sedikit keterbatasan tapi legend nih di Merauke nih.
Oh, tapi berarti Hengki dari kecil dipanggil?
Can't afford food because they're paying off really high mortgages.
Atau bagaimana sebenarnya Mbak di sana?
Melarikan diri ke Mas Anies, 60%
Tapi mungkin ada orang yang merasa.
Yang pertama, data pribadi yang terungkap.
Yaitu roti dengan berbagai isian seperti gula merah,
Inilah ruang tamu studio kami.
Saat merasa lelah merawat mereka.
Yang terjadi dengan Nasdem.
Yang terbuat dari peyem Bandung yang dibakar.
Maka akan jadi pandangan.
Biasa kontak-kontakin sama orang tua.
Jadi tidak boleh ada orang yang kemudian dia, oh.
Belum bisa beraktivitas normal. Yoi.
Ada Abi juga yang kelihatannya.
Jadi tapi kalau kita main tim kan semuanya kan main bareng.
Iya betul, maksud gue jadinya juga dengan pengalaman mereka yang lebih di IBL mungkin bisa ngelit anak-anak di Patriots gitu kan.
Tapi dengan jumlah yang lebih sedikit.
Mungkin saya tidak akan mendapatkan sebuah kebahagiaan saat saya sendiri tidak punya.
Pada momen tertentu, acara anak kerap digelar di sini.
Dan aktifnya Madden-Julian Oscillation atau pergerakan awan-awan hujan dari Samudra Hindia melintasi Kepulauan Indonesia menuju Samudra Pasifik.
Dari yang nggak pro tiba tiba ke pro.
Jadi ada integrasi antara dinas pendidikan atau masyarakat sekolah dengan kesehatan.
Mereka cukup butuh ya sekarang ya.
Lalu dilanjutkan saat masa kehamilan.
Semua jenis aktivitas warga yang berkaitan dengan listrik.
Ya mungkin kayak model model Kaleb itu kan pasti ya masih ada di 10 besar atau 20 besar kali ya.
Seru sih. Kayaknya lagi hot lagi ya basket di Indonesia ya, banyak yang comeback lagi.
Kurang? Ya. Oke, siap Ibu.
Gue kalau misalnya ikut preseason,
Tetapi kalau sudah direncanakan itu jauh-jauh hari seharusnya ada lobby-lobby yang cukup kuat.
Yang unik agar keamanan dari data.
Itu karena gerak semu posisi matahari ya.
Meski gerakan dasarnya sama dengan silat, peraih medali emas kategori bare hand group mengaku Kun Bokator.
Walaupun mungkin belum semua terkumpul, tapi per hari ini kita kumpulkan ada 152 kasus yang masuk ke kami ya.
Dan mungkin itu saja Pak yang bisa saya tanyakan kepada Pak Najib selaku Atase Pendidikan dan Kebudayaan di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Canberra.
Next game bubar.
Sayangnya, pandemi COVID-19 mengubah segala rencana Yayasan Kaki Kita Sukasada.
Relatif itu yang pertama.
Itu sudah menjadi sebuah kebahagiaan yang luar biasa.
Yang memungkinkan semua anak bangsa, semua atlet e-sports di Indonesia yang totalnya ada sekitar 40 juta.
Experience-nya, pengalamannya pasti berbeda karena di dalam itu memang sangat sepi.
Walaupun hanya sebagai honorer, tetap dia bersemangat mengajar dari tahun 2005 sampai sekarang.
Jadi ada total itu 2.500 km ya, tol yang dilewati yang beroperasi selama mudik itu.
Nah, kurang lebih seperti itu ya.
Selain bengkel pembuatan kerajinan, hadir pula ruangan khusus untuk menjahit baju dan alat-alat sablonnya.
Bahkan dalam kondisi hujan cukup lebat, sejumlah pembalap pun tetap melakukan track walk.
Dan saat harga bahan baku makin mahal, harga jual ke konsumen, ke kita,
Besi baja yang sudah tidak panas atau mulai berwarna kehitaman.
Jangan sampai hal-hal kayak gini ini kemudian.
Pembelajaran tatap muka di sekolah ini merupakan
Nah, akhirnya kita inilah si TMI tuh untung apa ya?
Sampai Hongkong ya.
Yang full game kayak 10-12 menit.
Maka dia akan paling tidak tertahan.
Choco cake yang memiliki beberapa lapisan kue coklat dengan sentuhan dekorasi emas justru menarik perhatian saya.
Tapi kenapa sih uniknya ini selalu harus dengan panci yang besar?
Terus juga dikenal salah satu yang cukup aktif di media sosial.

Fase ini penting karena pemenuhan gizi ke ibu mempengaruhi tumbuh kembang dari janin hingga saat bayi nantinya.
Kami berterima kasih juga kepada Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta.
Nah, sebetulnya persiapannya itu nggak cuma finansial.
Kalau kakak ini sendiri tuh sebenarnya kayak karakteristiknya tuh gimana sih, Kak? Ya.
Pembubaran itu tidak ada massa yang
Nah kalau gue, ini justru bebannya adalah di Hang Tuah, bukan di Bumi Borneo kalau menurut gue.
Udah jalan ya?
Informasinya kita sekarang sudah menggunakan digital ini, Pak, namanya.
Alhamdulillah dapat beasiswa waktu ke ITHB.
Nanti selanjutnya akan menghadiri agenda di kawasan Bandung.
Dan itu mungkin ya menurut gua harus ada persetujuan dari pihak yang kenanya gitu.
Ya kecuali kalau misalnya mereka punya ini ya.
Mau ke timnas aja kayak gak ada gitu loh, kayak gak ada apa ya, gak ada pintunya gitu loh. Kieu wae gitu nya. Nggak ada chance-nya.
Mengeksekusi dugaan pelanggaran hingga memberi sanksi yang telah diatur dalam undang-undang ini.
Kita lihat hubungannya tidak harmonis lah gitu, kita melihat seperti itu.
Sepanjang mata saya memandang aja nih ada ratusan ternakan kijing ataupun kerang hijau.
Memang benar kalau tadi mengikuti VT yang diputar oleh CNN.
Kita tahu bahwa beberapa waktu sebelumnya.
Mungkin bisa diceritakan mungkin segelintir ya.
Mestinya nih gitu. Ada nggak, Dok, misalnya nih ya?
Untuk melestarikan hewan dengan nama ilmiah Presbytis natunae ini.
Mereka mengabaikan makanan-makanan lain yang pada umumnya mereka makan pucuk-pucuk karet seperti ini. Seperti itu.
Bertemu pasien dengan kondisi yang sama juga.
Di Piala Dunia.
Terkait bagaimana tubuh merespon makanan yang berbeda.
Jadi dalam dari kita lihat di tahun awal dari tahun 99 pun gitu ya.
Setuju tinggal di Surabaya. Oke.
Gue liat tuh ada sempet yang brand sebelah gak ada.
Sebenarnya para pembudidaya kerang ini bisa menggunakan tabung oksigen untuk menyelam.
Itu jelas ditangkap sebagai representasi tertentu.
Kan di satu kecamatan ada beberapa TPS, dijumlah lagi di kecamatan, kemudian proses itu akan berulang terus.
Karena sampai dengan para mantan karyawan ini mendapatkan pekerjaan baru, dia kan tetap perlu hidup.
Meski sempat tutup karena terdampak pandemi.
Anthony kan waktu itu gue sempet ini juga ya, maksudnya terharu juga dengan cerita dia kan.
Sih, nggak tahu kenapa. Tapi itu emang.
Sakit punggung atau nyeri otot, hilang nafsu makan, serta munculnya ruam di bagian wajah hingga ke seluruh tubuh.
Asalkan dimasak dengan benar.
Sampai kemudian agunan dan juga persyaratan administrasi.
Gue kenalan gini, gue kerja salah satu wartawan.
Robi Sofwan Amin, Probokus Hartoyo, Brebes, Jawa Tengah.
Apa yang sebenarnya terjadi dan apakah ini ada hubungannya dengan standar kualitas garam yang dihasilkan oleh petani di dalam negeri?
Bagian pertama yang dibikin untuk si gagangnya.
Persatuan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Yang kemarin ini sih cukup bagus sih mainnya. Dapat banyak.
Pada akhir Januari 2024 yang lalu ya.
Benar nggak? Ini yang paling paling jadi.
Selamat siang, Pak Rudi.
Kurang enak dia kenangkanya.
Habis itu kita nanti coba bahas di episode lain.
Pembelajaran yang terdiferensiasi dan seterusnya.
Mereka makin besar posisinya.
Status guru honorer yang disandang Sehabudin selama belasan tahun tak menyurutkan niatnya menjadi salah satu dari tujuh pengajar di SDN Ciloma.
Ini kan soalnya Pak Prabowo tuh udah maju berapa kali ya?
Oke. Terus ceritanya akhirnya ke Satya Wacana, kenapa tuh?
Biar kau bisa membangun sebuah keluarga.
Kan ada kewenangan terkait dengan bagaimana membuat standar standar.
Suara rakyat itu menginginkan Pak Prabowo.
Setelah itu baru dicampurkan ke arang lain dan dikipasi hingga apinya menyebar.
Bagaimana prestasi ini bisa dijadikan momentum pastinya bagi pengembangan e-sport tanah air.
Konon kabarnya nanti pada tahun 2020.
Pastikan selalu mengambil dari platform yang legal.
Apa kemudian tantangan utama pada saat musim
Menyatakan bahwa setiap orang tidak boleh jadi objek.
Sehingga ke depan kita akan mendapatkan KPK yang kembali bertaji seperti sedia kala.
Ke berbagai wilayah lain di dalam.
Kemudian antisipasinya entah itu melalui ganjil genap maupun kontraflow misalnya.
Rokok elektrik ditanggapi beragam oleh para vapers.
Sementara puncak arus balik diprediksi terjadi pada 8 Mei 2022.
Mudah-mudahan nanti atau saat ini Presiden Jokowi menyaksikan diskusi kita.
Siapa pun yang main di pro, skill udah pasti bagus gitu.
Terus aku yang gede, terus jadi kayak mau, terus aku yang itu, yang banyak ada debusnya.
Lembaga PDP secara garis besar memiliki kewenangan untuk merumuskan kebijakan,
Udah lapangannya udah banyak.
Jumlah kasus konfirmasi cacar monyet atau monkeypox di Indonesia terus bertambah.
Maka dia harus mundur dari itu gitu.
Di daerah pemekaran baru ini.
Latihannya di lapangan satunya lagi.
Nah, ini yang banyak terjadi juga terutama di luar Jawa.
Ayo diseruduk ayo.
Sudah ada peningkatan sekitar 70%.
Polisi kita hidup dengan sangat sederhana.
Setelah dikupas, kerang akan ditimbang dan dijual Rp30.000 per kilogram.
Sehingga tidak lembek ketika dikukus.
Dan pengembangan ini bukan hanya dari sisi skill saja, tapi juga kemampuan individu atlet sebagai seorang profesional.
Terkadang kalau dia juga menangis.
Proses pengupasan singkong cukup lama karena harus dikupas satu persatu.
Keren gak tuh gue bareng MUA, keren kan jalan-jalannya kan?
Kayak kalau di main basket tuh kayak kalau ada Dimas Muhari terus ada yang siapa?
Bahkan bisa menjadi raja di Asia dan mungkin di raja di tempat yang lainnya.
Oke, baik. Artinya kemungkinan dengan satu kasus.
Bu Dora, mungkin itu aja yang bisa saya tanyakan ke Bu Dora.
Udah tahu. Belakangnya I, depannya P.
Nah, beberapa saat yang lalu ada pasangan gay di Thailand.
Nah, setelah itu kan rumah udah ada.
Besar terkait dengan bagaimana arah dan ketentuan Indonesia ke depan akan lebih condong ke mana kiblat politiknya.
Untuk itu saya mengingatkan sedia payung sebelum hujan.
Bau amis berlebih pada daging bebek.
Ada nggak dok cerita-cerita lucu yang kayak kita?
Oh, baru tahu nih Chen, kita Chen. Kita selama kita wawancara Cipapen, Cio gitu kan. Dia nggak pernah ngomong ini kalau misalnya apa beasiswanya cuma fakultas ini doang ya. Iya.
Iya, makanya itu justru kayaknya terlalu busy day banget ya kemarin ya.
Karena memiliki cita rasa manis asam serta aroma yang khas.
Ada pula toko merchandise Barbie yang menyediakan berbagai ragam barang Barbie.

Dan persiapan seperti apa yang sebaiknya kita lakukan sebelum kita mengambil keputusan untuk pensiun dini?
Dalam tanda kutip di timnas ini kan kebanyakan.
Dengan jumlah kru sekitar 80 orang.
Saya juga akan unjukkan di belakang saya, Lia, ini adalah salah satu titik penyekatan.
Adalah anak remaja suku Kajang yang belajar menenun sejak usia 13.
Tapi paling cepat ya sekitar 3 hari.
Rumahnya. Kini, di usia
Nah, namun salah satunya alasannya kenapa kenaikan gaji ini dilakukan adalah karena untuk perbaikan kesejahteraan dan berdasarkan peningkatan kinerja dan juga produktivitas.
Kata Data Podcast dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Apakah ada pengaruh juga dari tempat tinggal mungkin dok atau seperti apa masih belum diketahui?
Selebihnya varian-varian lain yang bermunculan.
Meski sebagian besar produsen petis adalah UMKM, pemerintah setempat berupaya menjadikan petis sebagai salah satu oleh-oleh khas wilayah ini di waktu mendatang.
Iya makanya kan. Ini apa kita langsung manggilin aja Bu nih? Ini dia sebenarnya pengen dikenal sebagai apa sih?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
Nah, ini statement kedua nih kok.
Itu bener bener dihajar abis tuh ya, bener bener kita mismatch gitu loh.
Ini makanya gue sangat menantikan gimana sepak terjang timnas di SEA Games nanti.
Nah, ke sininya ada ini memang perubahan sumber daya alam ya.
Iya, gue tekan terus itu makanya itu kan eksklusif kita tuh. Gue tekan dia terus.
Kalau pengusaha itu beda. Pengusaha itu merisikokan uangnya untuk sesuatu.
Jadi bisa bayangkan kalau komisi itu yang jalankan adalah pemerintah.
Sebelum kick off Piala Dunia U20 20 Mei 2023 nanti.
Ke depannya bakal ada tahun ini pertama kali akan diselenggarakan Liga Esports Mahasiswa dan juga turnamen-turnamen lainnya.
Yang sudah membangun tim Bali United.
Nah, ini unik nih. Ini kita kemarin nanyain ke coach juga. Apa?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
Keraguan. Dari angka 32% jelaslah ini menunjukkan berarti masih tingginya masyarakat yang khawatir dan ragu-ragu memberi izin kepada anaknya untuk pembelajaran tatap muka di sekolah. Oke.
Tak sedikit pula yang tak percaya dengan keberadaan mereka.
Maka dari itu, pengawasan dan juga penjagaannya harus lebih ketat.
Nah, dengan peningkatan jumlah pengangguran pada usia muda ini merupakan indikasi bahwa penciptaan lapangan kerja formal yang diharapkan atau yang menjadi preferensi daripada kalangan muda.
Perlu dicek lebih jauh.
Jadi kayak kalau ini lembaga udah mulai ke kanan, dia bagian mengkritik atau kasih masukan.
Ya waktu itu ya main-main kemanukan aja sih.
Mungkin beda tipis lah sama anak-anak dari Patriot gitu kan.
Pandai besi, ya di kampung ini pemirsa.
Dari 2004 ya, Mas ya? Iya.
Kualifikasinya. Satu, sekadar lapor, dua.
Ternyata Juan Laurent tuh lebih ke kurang over, kurang gimana ya?
Ya, selain itu juga dia bisa menggugat kalau data itu ditawarkan di darknet.
Selain berlatih, mereka menjalankan syarat dan berbagai pantangan agar ilmu debusnya sempurna.
Udah punya pengalaman di luar negeri juga gitu.
Itu dalam satu literatur.
Enggak ada sama sekali jealous anjing.
Sebenarnya ranahnya dokter spesialis kedokteran olahraga itu apa sih, dok?
Seperti itu mungkin sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu mungkin masih bisa kali ya.
Enggak, sekilas tuh mirip loh.
Pria berusia 42 tahun ini mendirikan komunitas Mantau Kekah untuk menumbuhkan kecintaan penduduk sekitar dan juga orang dari luar desa Mekarjaya akan kekah.
Nah, selain itu juga di setiap negara bagian kita punya yang namanya Balai Bahasa dan Budaya Indonesia ya.
Tempat orang-orang dari kelas atas ini biasa nongkrong gitu.
Meluangkan waktunya datang di podcast Si Paling Sport.
Produksi garam rakyat, yang rakyat ya, itu sekitar 2 juta ton.
Tradisional dulu ya, dari singkong.
Dengan jump shootnya dia yang kayak gitu. Oke, ini.
Jadi oke, saya mengatakan itu, dia mengatakan itu sebenarnya pendapat dokter gimana? Oke.
Gerakan pembebasan atau gerakan pemberontakan untuk kemerdekaan.
Kita bicara tentang disrupsi, bahwa siapa mendisrupt siapa, seperti ada Gojek mendisrupt Bluebird dan sebagainya.
Jadi bagaimana Bapak mengamatinya?
Mungkin mesinnya pakai sistem refinery atau MVR itu bisa.
Itu masih mungkin saja terjadi.
Dribble buat jadi guard gitu gitu kapan tuh?
Ada yang lambangnya Y, ada yang lambangnya.
Peran serta kesadaran masyarakat untuk menjalankan protokol kesehatan wajib dilakukan bersama-sama untuk menekan penyebaran virus agar kelak kembali dapat beraktivitas normal.
Dan akhirnya posturnya tuh menjulangnya lumayan, tambahnya ini banyak banget gitu.
Oke, ini seru banget sih memang kalau misalkan punya.
Kayaknya sangat sayang kalau mereka tidak dibawa gitu kan.
Di Kabupaten Bulukumba terdapat sebuah kampung adat di mana warganya masih mempertahankan tradisi nenek moyang hingga kini.
Dan dimakan di panci itu juga beramai-ramai.
Mantap ya, pantas juara berarti tuh.
Bergeser kali ya ke Putra ya.
Sebenarnya kemunculannya sudah lebih lama ya dan bahkan hampir berbarengan dengan Omicron.
Di tempat Bu Sri Wasilatun ini setiap hari mengolah paling sedikit 1.000 butir telur dan dikerjakan 6 karyawan.
Bisa dibilang untuk menyiapkan untuk tim masa depannya.
Tapi di situ anak anak bener bener mainnya ngotot banget.
Soalnya kan biasanya kan produk-produk kayak skincare.
Dan kehadiran Brandon Jawato sebagai pemain lokal.
Lebih memperhatikan juga istirahat pemain gitu kayak.
Kalau misalnya ternyata material tersebut adalah biji nikel.

Sudah cukup membanggakan ya. 3x3, 55.
Media sosial Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup merekam peristiwa langka.
Yang saat ini kita membangun soft skill untuk sebagai barista dan sebagainya.
Ketika mereka melakukan hal baik.
Nanti kalau ada ketemu telur dibawa ke sini supaya lebih terlokalisasi penelurannya.
sampaikan tadi pagi bahwa Partai Golkar bersama dengan ketiga partai lainnya.
Seperti kalung, perhiasan, dan pakaian yang terakhir dikenakan korban saat.
Mungkin ada rebound pun tipis gitu ya.

Merasakan apa yang kayaknya Abraham.
Burung dengan nama ilmiah Macrocephalon maleo ini biasanya mengunjungi nesting ground di pagi hari dan sore hari.
Jangan lupa, sering kali presiden tidak tahu detailnya.
Kalau bagusnya sih mundur memang.
Lama gitu, udah 10 tahun.
Kalau kita 3 hari ini ngundang orang Semarang semua loh.
Lalu kemudian hal-hal yang seperti itu yang sebenarnya kita beranggapan berbahaya.
Tapi menurut gue Franklin secara influence point cukup lebih baik lah dibanding David Nuban gitu ya.
Terima kasih Mas Agung sudah memberi kesempatan buat saya menjadi housekeeping. Sudah bantu kami ya
Dan kami sebenarnya sudah memberikan langkah-langkah rekomendasi untuk perbaikan.
Nah, di situ dibahas lagi tuh.
Dan juga mematuhi peraturan yang telah ditetapkan.
Demikian pula halnya terjadi di wilayah Indonesia.
Akhirnya jumlah pembelajar bahasa Indonesia itu mengalami penurunan.
Mungkin ya Vincent dari Tangerang Selatan bisa jelasin lah mungkin beberapa poin penting yang nggak tahu dari dulu, soalnya mungkin dari dulu, Bo.
Harganya bervariasi sekitar 100 sampai 150 ribu rupiah.
SBY yang juga sekaligus tinggi dari Partai Demokrat.
Ia tak mau melanjutkan pendidikan karena merasa minder dan sempat diolok olok oleh temannya.
Kita selalu continue pelatihan di mana.
Mereka kan tidak mau mengeluarkan dana bantuan berdasarkan masukan survei yang salah.
Dari penjualan itu, Mujianto bisa mendapatkan omset sekitar 5 juta hingga 10 juta rupiah per bulan.
Tapi kalau kita berkaca di debat pertama kemarin ini lumayan terjadi saling serang walaupun tidak terlalu dalam begitu ya.
Bahkan saya waktu itu di jalan ketemu apa instrumen apa pun, suara mobil segala macam pun.
Ini kan sekarang Pak Prabowo ini udah punya.
Nah, terus kita kan sparring nih lawan Jawa Tengah.
Atau memang diadakannya di rumah rumah warga negara Indonesia?
Kemudian mengelabui ancaman predator dari orang maupun biawak.
Kontes ini juga diharapkan dapat memberikan dampak ekonomi kepada UMKM dan industri kreatif yang berhubungan langsung dengan otomotif.
Keka di habitatnya. Mantau keka atau keka watching sebaiknya dilakukan di pagi hari dari pukul 5.30 pagi hingga pukul 9 pagi.
Oleh karena itu, sekiranya ada pertanyaan-pertanyaan tentang loopholes atau celah.
Semoga di Mahaka nanti juga sama lah ya. Amin.
Tergantung jam-jamannya sih.
Endogen atau gaya yang berasal dari dalam bumi.
The classic engineers who ends up being a taxi driver. Well, there's
Kesenian bantengan diiringi musik khas bantengan.
tentang timnas Indonesia yang ternyata rosternya juga langsung diumumin.
Indonesia tuh masih punya dia gitu, masih punya pointer sehebat Andakara Prastawa gitu.
Antusias, Bo. Ini antusias gue tinggi banget soal, Bo. Kan lebih enak tuh.
Keep your doors open, practices closing left, right, and centre.
Uang yang dicari, ya.
Dan dia bisa ngebuktiin dengan field goal dia yang oke banget gitu.
Nah, selesai jersey, kita minta pelunasan dari konsumen.
Tetapi memang ada beberapa yang denial sampai pada titik yang tidak.
Gerindra, Golkar, PAN dan juga PKB.
Karena ada rumornya pemain-pemain yang masih ada dalam kontrak itu agak susah untuk pindah ke tim lain katanya ya.
Nah, di situ akhirnya kami tahu bahwa sertifikat dari rumah itu belum.
Itu saya rasa belum.
Kecium aroma khas lobaknya dan si teksturnya tuh lembut.
Atau mungkin ada kaitan-kaitannya.
Kita tahu ASDP terus melakukan berbagai evaluasi dan perbaikan.
Kekinian yang hambar, tapi ini beneran enak sih menurut saya.
Beruntung, kini ada guru lain yang bisa mengoperasikan perahu.
Jadi waktu main lawan Korea itu.
Proses pembuatan kaki palsu ini berawal dari pengukuran dan pemeriksaan kaki pasien.
Nggak pernah itu terjadi ya, Mas? Nggak pernah. Nggak pernah? Nggak pernah. Sepanjang karir Mas Burhan nih? Nggak pernah saya. Jadi
Tidak hanya untuk pengendalian dari sisi inflasi pangan,
Abu lupa nanya ya. Abu tuh pengen nanya ini kok sebenarnya.
Kan sekolahnya sekolah baru gitu.
Pertanyaan saya, mungkin nggak PDI Perjuangan bergabung?
Jadi sehingga anak-anak tidak tercerabut dari budayanya.
Yayasan Kaki Kita Sukasada telah membagikan kaki palsu berbahan dasar plastik daur ulang kepada 22 penyandang disabilitas yang membutuhkan secara gratis.
Kami akan melakukan pemilihan itu pada tanggal 10.
Kalau dulu telur asin masih original aja itu ya?
Dan dari mana materialnya.
Terakhir Mas, kalau di Lampung pengalaman ini.
Baik, kita harapkan yang terbaik, semoga terjadi ya.
Emang reason utamanya apa kok waktu itu kok?
Jadi kami juga tidak bisa ya memantau satu persatu ya.
Dapat dipidana selama 5 tahun dan denda 5 miliar rupiah.
Nah, syarat diundang-undangkannya adalah suratnya sampai pada presiden dan ditandatangani oleh presiden.
Ditunda pengesahannya, dikaji kembali.
Walaupun begitu, para pembudidaya ikan dengan keramba jaring apung merasa tak punya pilihan.
Mengadakan atau membuat kerjasama iklan begitu daripada.
Meskipun suku adat ini hidup dengan sederhana dan berusaha mengurangi pengaruh perkembangan teknologi.
Ngerokok 3 batang GP aja.
Di hari itu juga langsung diputusin stop.
Lebih manis ini, tekstur lembut, lembut ini.
Melaporkan bahwa krisis biaya hidup.
Dari perbincangan kami juga dengan pakar cyber.
Kemarin juga rebound di hari Jumat.
Kalau terlalu cepat juga kayaknya kurang bagus juga ya coach ya.
Kita juga sebenarnya masih awam lah ya, kita berdasarkan.
Gue sih lebih prefer Harrell ya untuk sekarang ya.
Karena tidak akan ada hilirisasi jika hulunya tidak kuat.
Syahrul Yassin Limpo, artinya 6 orang.
Hani mengeluarkan modal awal berkisar 20 hingga 40 juta rupiah.
Misalnya di TPS 43, Kecamatan Terbanggi di Lampung, Lampung Tengah terutama ya.
Dari Badan Riset dan Inovasi Nasional Adi Purwandana mengatakan,
Para penjual mengatakan hasil berjualan keliling ternyata lebih sedikit ketimbang saat menetap di satu tempat.
Pertama terkait dengan validitas pengakuan ataupun keterangan yang disampaikan oleh para terpidana dulu berstatus sebagai terdakwa.
Soalnya kalau dengar dengar rumor terakhir, soalnya ini pemain Indonesia Patriots ada 6 orang nih yang mau diangkut soalnya.
Pada bagian itu baru satu jalur yang tersedia sehingga nantinya akan diberlakukan kontraflow sepanjang 7 km dari Prabumulih menuju Indralaya.
Nah, untuk Omikron itu lebih dari 40 rantainya atau ribonukleat acid itu ditemukan pada spike yang tanduk.
Proses pembelajaran madrasah ini menggunakan aplikasi dari Kementerian Agama yang disebut e-learning Madrasah.
Puncak arus mudik kan diperkirakan antara Kamis Jumat besok kan.
Gitu. Ini maksudnya sosok dia seperti apa gitu? Iya, seperti apa di mata Mbak Dewi sebagai anaknya? Oh, ayah yang sangat
Makanya hari ini tadi dari UII melakukan petisi.
Karena kita ingin generasi Mekarjaya atau desa Mekarjaya itu tidak ya bisa bersaing ya dengan daerah-daerah lain.
Khususnya di wilayah timur dan utara Yogya.
Contohnya seperti fasilitas kesehatan.
Antara lain kejuaraan dunia nanti di bulan November, kejuaraan dunia ISF ya di Riyadh.
Pokoknya Faldo lagi cedera terus nggak sempat ikut kan.
Biasanya kalau tanggal 24 itu di tempat ini penuh dengan orang-orang lokal.
Di belahan dunia lain yang jauh di sana.
Maksudnya dari tadi Mas cerita.
Penco ini merupakan bumbu yang terbuat dari parutan kelapa.
Dari sini kita juga bisa melihat pemandangan dari luar sambil makan es krim loh.
Lalu 180.000 kalau itu 6 nama lengkap.
Ada es coklat tambah umur yang sudah eksis sejak tahun 19.
Karena memang itulah hari libur.
Bahwa kerja keras serta semangat pantang menyerah.
Dan timnya lumayan juga kalau nggak salah.
Inkrah sekalipun, yang sudah melalui seluruh sistem atau tahapan pidana.
Sekitar pukul 6 sore atau sebelum keliling, mereka selalu berkumpul di perempatan Jalan Manukantama.
Juga ada di Dapil Jateng 1 di TPS 29 Semarang Selatan.
Produk domestik regional bruto atau PDRB per kapita di Sumba Barat pada 2000.
Tapi waktu itu eventnya kan lumayan gede ya.
Tinggal memipihkan di bagian ujung arit.
Nah, yang kedua, misi kami adalah tentu ada industri kreatif yang ada di dalamnya.
Yang di mana foto pertama itu sebagai.
Arief Kurniawan, Nedi Pranedia, Jakarta.
Datang dari pengalaman pahitnya.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Alex Anifantis untuk SBS News.
Serta memberi warna tersendiri.
Yaitu Pak Mahfud MD, Menko Polhukam yang rasanya seperti juru bicara KPK mengumumkan bahwa Syahrul Yasin Limpo telah ditetapkan sebagai tersangka.
Tapi ini keluar sedikit dari basket ya.
Jadi waktu dulu dibandingkan zaman sekarang, semangat sekarang.
Bolanya diangkat, bola diangkat.
Kanjeng Gusti Brek menawarkan gimana kalau di sini.
Ada satu pasal yang bunyinya tindak pidana penyiaran dan penyebaran berita hoax.
Menu khas Jawa Tengah disajikan di sini mulai dari garang asem, tempe orek, dan ini dia yang mencuri perhatian saya, kepala manyung.
Karena berlari itu sebenarnya nggak apa namanya, tidak justru baik buat kesehatan jantung dan segala macam.
Dengan harga tiket berkisar Rp150.000 hingga Rp200.000.
Jadi sangat kompleks, ada cukup banyak fenomena yang terjadi secara bersamaan.
Yang menarik pada hari ini kita lihat ada pertemuan tertutup antara Presiden Joko Widodo dengan AHY.
Terus bisa jadi satu tim yang kuat gitu kan bu.
Setelah pelepasan ataupun juga pencabutan dari kayu lokalisasi ini.
Apabila beraktivitas di luar ruangan kala siang hari, sinar UV sulit dihindari.
Ya kalau ada peluang juara kenapa enggak.
Atau kalau enggak ya yang di Sumatera yang sekitar 691 km.
Ya ada untung rugi masing-masing udah di apa ya maksudnya udah diterima masing-masing lah.
Menurut analisis Badan Riset Nasional, potensi dampak sosial seperti di Bendungan Jatigede kemungkinan kembali terulang di tengah masifnya pembangunan.
Kalau misalnya memang antriannya sudah masuk, kemudian ada kapal,
Gue gak usah Ya benar, benar. Jadi merasa superior ya.

Dan jangan ke orang pinter berobatnya dok ya.
Mulai dari durian mentega, ketan, durian matahari, hingga durian petruk dan montong ada di sini.
Apa yang Anda kritik dan juga guru besar lainnya kritik ke Pak Jokowi sebenarnya?
Hahaha. Kena itu.
Tapi kami juga dapat informasi bahwa sebelum memutuskan untuk bergabung ke Prabowo Subianto.
Untuk yang dijual isi atau dagingnya saja, satu karung kerang akan dimasak dalam tong-tong besar.
Sehingga area Jembatan Kretek 2 ini bisa berfungsi sebagai tempat istirahat.
Karena itu tahun ini pasti akan jadi semacam mudik akbar untuk banyak masyarakat.
Pemain generasi sebelumnya Mas Ari kan.
Ini mungkin 12 nama ini akan sulit buat Coach Rajko.
Dua poin penting itu yang jadi.
Maupun kualitas garam nasional.
Berarti memang ada pengaruh signifikan ya Pak.
Tiap ketemu juga malah guanya yang menghindar.
Abis itu tetap bikin terus atau ada jedanya?
Berkembang itu bukan masalah kita.
Kalau ini yang sudah dikukus, sudah didiamkan semalam dan sudah diayak.
Yang kelihatannya cukup dominan lah di PJ musim ini ya.
Atau tertutup pada komunitas tertentu.
Tim mana nih yang kira-kira kayaknya.
Sebenarnya jangan disalahkan atletnya doang sih.
Bangun jam 5 pagi, terus latihan.
Jadi masing-masing juga merasa punya blessing.
Tiba-tiba ditawarin, hebat juga tuh link lu.
Pada anak-anak itu biasanya kalau dia ada gangguan ginjal.
Dalam setiap sekuens yang ditampilkan.
Padahal itu bisa memicu cedera lain yang lebih berat ya.
Karena cuti bersama juga selesai tanggal 16.
Semua di sana buat Dame, buat Jul.
PPOP itu lebih banyak bisa dibilang apa ya, mencari sendiri ya.
Di masa darurat oleh BPOM pada 2 Juli 2020.
Karena butuh waktu kurang lebih 20 menit ya, Pak Aldi, 20 menit. Iya.
Guru honorer di SDN Ciloma, Sehabudin.
Saya harus mengenakan safety equipment di Bronto Skylift ini.
Terakhir gue main tuh NBA 2K7 anjir.
Lalu masukkan kacang polong dan sayur buncis sebagai pelengkap rasa.
Kalau dikasih opportunity sama Tuhan kayak sama Bang Aldi, Bang Yes, Dede gitu-gitu. Yeah.
Buset, ini tinggi-tinggi banget.
Awal tahun opa gue meninggal.
Ribu watt. Dengan debit 350 liter per detik dengan ketinggian 15 meter itu menghasilkan
Bahkan kalau kita telisik lebih lanjut,
Kalau ayam kampung itu rasa sama ayam biasa itu beda.
Mereka tuh ngerasa, oh mungkin ini salah satu passionnya gitu loh.
Tetap di Ragam Kuliner, kita let's go ya.
Ini hanya sekitar kurang lebih sepertiganya.
Kok mau women jadinya?
Makanya kita tuh personal best itu 1 menit aja udah cukup gitu loh.
Udah langsung sama Impact yang siapin.
Soalnya gue suka sama permainannya yang seperti Jokic itu gitu.
Ya, itu dia banyak banget dapet open shoot di medium.
Kalau misalkan orang Islam dan sebagainya.
Jadi kami sempat juga berkunjung ke notaris ya.
Gue yakin sih ke depannya ya bisa membuahkan hasil yang baik lah.
Mungkin sih. Ya falling itu sih penting sih makanya. Iya. Quarter 1 langsung 2 foul, quarter 2 atau quarter 1?
Satu, kita tidak punya hubungan diplomatik dengan Israel.
Kia Sonet, Toyota Raize, dan juga Daihatsu Rocky.
Setelah saya kembali ke Bitung,
Artinya ada dua hal yang bisa saya baca dalam dimensi politik ini.
Jadi di 19 jam itu.
Mudah-mudahan bahkan itu menjadi sebuah destinasi.
Masih banyak tempat bersejarah yang bisa dikunjungi.
Nah tentu walaupun dia nggak punya STRP, nah hal itu bisa dibicarakan dengan
Hingga akhirnya nanti diberikan obat yang sesuai.
Terus ada juga kalau kita.

Saat senja menjelang, Pak Obot pun harus membawa kembali ternak ke kandang.
Kita tahu beberapa tahun belakangan e-sports itu menjadi salah satu cabang olahraga yang banyak dilirik.
Tahun 2022, Adiani terpilih sebagai kepala sekolah.
Selain mengenyangkan, jajanan-jajanan ini pun ramah di kantong loh.
Karena nanti dia akan bosan sendiri. Itu yang bahaya.
Intens banget kan lu bisa main sampai 40 menit, 30 menitan gitu.
Malah ini ya, maksudnya lu jadi kerja sendiri terus.
Agar api bisa cepat dipadamkan.
Jadi aku alternatifnya pakai candle wax.
Jadi memang Skarundara 31 ini terkenal dengan quick response.
Nantinya malah yang sekarang aja sudah banyak kontroversi kan sebetulnya.
Satu porsinya cukup besar ya, dengan taburan daging ayam yang melimpah.
Tahu tahu gue nonton tuh. Three pointernya gila, emang bagus dia.
Ternyata nama cawapres belum keluar juga Ran.
Yang juara di Malaysia kan lu si Michelle cedera katanya.
Cuma untuk melengkapi kuota menjadi 12 tim.
Gue membawa salah satu legenda basket di Bandung. Yoi.
Merupakan pertama kali dilakukan di jalan tol.
Lakuin, apa pun yang kita alami, step by stepnya itu udah rencana Tuhan gitu loh.
Persiapan dari Kementerian Perhubungan.
Yang masih muda-muda dipanggil nih.
Yang udah ada nominalnya di situ.
Tapi yang menjadi berita baiknya adalah ketika tahun 2022 ada antriannya cukup panjang.
Dan kalau gue ngeliat untuk mungkin kan kalau di Robinson ada kayak tempat untuk mereka latihannya dulu gitu.
Ya. Itu sebenarnya adalah memang ada keilmuannya yang namanya bone remodeling atau bone reposition lah ya gitu.
Indonesia selalu setia pada kesepakatan yang pernah diambil.
Kemudian dia menggunakan semua uangnya sebagai tenaga atau powernya.
Dulu sempat megang Merpati juga kalau nggak salah coach Farhan tuh. Iya.
Program vaksinasi massal yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Samosir ini.
Kalau aku kayak drum gitu.
Aduh, ini kok jadi kayak apa?
Bapak Riki Kusumo dengan laporannya tentang penyelidikan terhadap membumbungnya harga-harga itu.
Terus di situ masih banyak lah orang apa yang pemain yang bagus banget juga waktu itu.
Untuk kawasan Kemang, Jakarta Selatan misalnya.
Kalau dibilang Hans Abraham tuh kayak dewa bro dulu.
Bahkan kalau kami ini.
Cuma emang Irving tuh
Palestina meminta untuk otoritas pengakuan dari pihak Israel, itu juga disepakati.
Baru ada pada 1995.
Firdan Yesaya gitu-gitu tuh. Iya. Ini ITHB tahun ini Enggak, ngirim satu pemain di Dapat 5.

Jumlahnya 6 hari, yaitu mulai tanggal 21 sampai dengan 26 April 2022.
Kalau kegiatan wisata minat khusus ini berjalan dengan baik.
Karena besok pagi itu.
Kalau nggak salah yang cewek mainnya di Jordania ya. Kalau cowok.
Dia ngedengerin masukan masukan.
Menurut Kepala Terminal Bus Kampung Rambutan,
Terus dia tim basketnya, tapi nggak pernah ngobrol.
Nah, nanti prosesnya akan dikeluarkan online prescription dari telemedicine tersebut.
Saya tadi udah cerita kalau ya Mas Kaesang ya begitulah, anak muda sekarang yang sangat mudah bergaul dan seterusnya.
Dalam hari disuarakan oleh Dewan Pers, saya kira.
Jadi Itu penting sih tapi.
Ya, yang pertama memang trennya adalah kredit apa suku bunga akan meningkat ya.
Itu tuh aku tuh diajarin basket sama om aku gitu loh.
Menciptakan lapangan kerja dan pembangunan ekonomi yang inklusif.
Tadi saya sempat sebutkan kondisi IPK Indonesia tahun 2020.
Boy, terus gue mau nanya Boy, lu berarti sekarang kan kontrak udah mau habis.
Setelah bermain, kini saatnya melepaskan.
11-12. Maksudnya cepet progresnya gitu.
Pasti semua itu.
Tak perlu jauh-jauh ya ke negeri ginseng.
Yang bergabung dengan Ganjar merasa dapat blessing, yang bergabung dengan Prabowo juga mendapat blessing.
Kita membandingkan ya data itu dengan data datanya World Bank bisa 9 juta.
Jadi bukan angka 3,13%.
Mas, kita mau ngobrol nih Mas soal prediksi tren otomotif ya dan juga teknologi di tahun 2023 itu kayak apa.
Karena situasi itu tidak khas yang terjadi di PSI saja.
Itu dengan cara lu pakai glove aja udah mencegah lu kena.
Dilengkapi dengan aparaturnya Mahfud.
Tapi tentu siswa sendiri juga harus bisa kita motivasi untuk belajar bahasa Indonesia.
Suarna ke mana-mana, akan terkenal ke mana-mana gitu.
Satu porsinya dapat disantap hingga 10 orang.
Tentu adat istiadat kita juga hormatkan.
Tapi ternyata ada kesempatan untuk bisa sharing ilmu.
Sisa 5% sedang dalam proses penyelesaian.
Mereka ketemu Pasifiknya di akhir justru.
Dengan pihak Israel, kemudian Mesir.
Artinya masyarakat di sini itu bahasa sehari-harinya adalah bahasa daerah atau bahasa Konjo.
Paus orca ini lantas membuat nama Kabupaten Bolsel semakin dikenal luas.
Yang menghabiskan sebagian besar waktu untuk di rumah saja selama pandemi.
Masak sambil goes. Nah, tapi ini goesnya beda.
Dan hebatnya Bina Bakti ini sampai ngebawa ke Bom Bom juga sampai.
Jadi kebetulan saya dalam hal ini.
Ya biasa aja, tapi waktu belum ada syuting sini.
Mas Revo, terima kasih banyak malam hari ini.
Tidak hanya itu, Pak Yusran dan timnya juga mengajari saya bagaimana mengantisipasi dan memadamkan api dari sumber api lainnya.
Di Padang Amarung. Gugusan kars menjulang tinggi bagaikan menara yang mengelilingi kampung ini.
Karena lapangan ini mau dibangun akademi bola basket.
Media seperti video mapping yang disajikan.
Di lift ya kan? Gak tahu.
Sinergi perangkat pemerintah daerah dan pemangku kepentingan lain bersama dengan Pertamina menghasilkan upaya nyata mendorong pemenuhan hak kesetaraan sebagai warga negara.
Apa Ragunan. Iya. Terus pas.
Buat supaya kita dapat generasi yang lebih baik.
Artinya biasanya kadang-kadang kan ada pihak-pihak tertentu.
Sepertinya sih Louvre masih bertumpu kepada Jamar sih ya kalau dilihat ya.
Tradisional mengasap ikan. Ternyata kekenyalan ikan asap itu dulu membakarnya itu tidak pakai batok.
Untuk Pak Bas ada doanya mungkin untuk para mempelai?
Dan ini saat yang baik, saat yang bijak untuk mengambil satu langkah yang tujuannya menyelamatkan.
Biasanya kami sendiri yang memberi materi ke siswa gitu.

Yakni kebun jeruk Pamelo yang ada di Kabupaten Magetan, Jawa Timur.
Kepastian pengamanan data kita yang kita.
Tapi belum ada satu rupiah pun masuk ke kantongnya.
Jadi selama ini anak-anak di sekolah nggak happy.
Sebetulnya kalau misalnya kita penasaran siapakah Armani FC ini.
Dan listrik 110 MW.
Lu masih kebagian sama si Michael nggak? Iya, sama si Michael.
41. Lompatnya cuma 3 cm anjir.
Dan di situ kita harus bersuara apa adanya berdasarkan data.
Halo, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan
Masa iya sih bisa 0, sekian persen per hari.
Saya juga belajar membuat teh talua. Oh, putihnya nggak dipakai ya?
Atau siapa pun yang punya akses terhadap
Tapi di luar match olahraga.
Terdengar ledakan keras dari arah basement ruko setinggi 5 lantai ini.
Kemudian bisa mendapatkan kesempatan untuk masuk lebih awal di kapal.
Mereka yang harus menjadi ahlinya burung-burung Natuna.
Ci, lapangan ini boleh dipakai nggak untuk akademi?
Ini setelah diasin 15 hari, baru dicuci.
Coke kan? Iya, Coke juga habis kontrak. Coke habis kontrak.
Sebelum best of 3 nya dulu.
Iya, sekarang keluarga lagi di Lombok semua. Semua.
Oke, Singapura, kemudian bisa langsung ke sini, Mbak.
Jadi tentunya ini juga menjadi momen, menjadi tonggak kita bisa berprestasi.
Menyusuri Sungai Putih menuju dermaga akhir, yaitu Dermaga 3.
Dibilang ini loh, Fadeaway jumper, fadeaway jumper.
Jika Anda ingin berlibur di tengah pandemi COVID-19.
Juta. Pengelolaannya
Dan lantas apakah benar warga pengguna KPR akan semakin berat membayar cicilan rumahnya?
Terus gue baca komen-komen, bener juga ya gue bilangin.
Selalu kalau menteri itu.
Yang itunya yang pernah gagal gitu.
Itu ada ini bloknya si Ali Bagir anjing.
Ininya banget ya Cen. Apa sifat.
Charles lawan Garuda, lawan Rivaldo lagi di SM gitu kan.
Asik tuh. Dapat spoiler ya kita. Gue sih ini pasti.
Saya akan sapa ada Pak Pandu Riono, epidemiolog dari UI.
Setelah nasi mulai termasak, paella tidak boleh diaduk.
Di situ akan terjadi juga kolaborasi untuk pendampingan isoman antar profesi.
Selain ke Ancol atau misalnya ke Ragunan gitu ya, yang di mana-mana mereka harus online kan.
Emas perhiasan ini biasanya dibeli oleh kita untuk pergunaan sebagai apa namanya sebuah status sosial.
Kalau udah pro, kalau menurut saya ini ya.

Kasusnya pemain-pemain Filipina kayak.
Ya sekarang Rans ada di peringkat ke-6.
Karva itu adalah karya difabel.
Itu satu cara untuk mendongkel dia keluar dari politik.
Berkat kecintaannya pada hobinya tersebut membuat Seno berhasil memecahkan rekor muri sebagai pemrakarsa foto mainan pertama di Indonesia pada 2009.
Tolong berkenan untuk menjadi saksi nikah.
Kali ini saya harus cepat bergerak.
Pembaca petisi Bulak Sumur.
Oleh karena itulah mungkin tidak bijaksana kalau anak itu kemudian dipaksa minum sebanyak mungkin. Ya.
Di sini nanti. Proses pewarnaan benang membutuhkan waktu kurang lebih 2 minggu.
Untuk pengoperasiannya hanya seminggu, Pak, si alat itu.
Nah itu ada kekurangannya juga tuh.
Saya kira dari sisi korporasi banyak, bukan hanya persoalan karena proses adaptasi terhadap digitalisasi.
Mempercayai kalau masyarakat Jawa kita punya mantra atau doa yang diwariskan dari leluhur kita.
Antara pemimpin yang akan terpilih tadi dengan grup saham mereka sendiri gitu.
Ada ketakutan, terus yang terakhir tuh cari-cari jalan.
Sendiri dan bumbunya ini hanya ditancapkan saja.
Ada diri gue tadi nyampe cuci tangan.
Saya bilang melalui jazz kita mempromosikan negara kita.
SEA Games Mei nanti sekarang udah ada 22 nama yang dipanggil.
Supaya teman-teman di Perbasi juga dapat gitu message-nya.
To health services as well, including sexual and
Banyak di antara mereka yang sulit mendapat akses perawatan.
Karena tadi banyak generasi muda lulusan fakultas universitas di Indonesia yang tidak mendapatkan pekerjaan.
Lalu yang di sebelah kiri itu tidak dominan lagi begitu.
Yang menembus bukit sepanjang 550 meter dan kini masih berfungsi.
Apalagi ditambah dengan antusias dari orang tua gitu.
Tapi karena masalah ini berlarut-larut.
Tapi dia falling cuy, falling beberapa kali tuh langsung. Baru mau ngomong.
Meski berhadapan dengan bahaya, para pembudidaya kerang ini tidak patah arang melaut.
Kayaknya salah satunya dengan musik jazz ini ya, karena hidup itu harus jazzy.
Lihat-lihat juga di YouTube gitu ya.
Dan kita perlu melakukan penataan gelar pasukan karena IKN menjadi pusat gravitasi baru.
Jadi Indonesia adalah merupakan contoh terbaik.
Kalau nggak lewat tangga itu ya tangga ini gitu misalnya gitu.
Vena Melinda disebut mengalami luka berdarah di bagian hidung.
Jadi inilah yang menjadi magnet kenapa anak-anak remaja di suburban itu datang ke Dukuh Atas gitu ya.
Sebenarnya dok, sejauh ini usia, rentang usia berapa yang menjadi korban di sana atau yang mengalami penyakit ini, dok?
Narasi-narasi penguatan pemberantasan korupsi, penguatan KPK, mendukung legislasi yang pro terhadap pemberantasan korupsi, berhenti hanya pada dokumen politik setiap 5 tahun sekali.
Jadi kalau di Amerika itu, lu
Blessing in disguise atau berkah tersembunyi dari apa yang diungkapkan oleh Deddy Indrayana ini adalah kemudian wacana tersebut kemudian muncul ke permukaan publik dan menimbulkan awareness dari banyak pihak.
Gue penasaran deh, kenapa sebenarnya lu pas di zaman zaman lu sekarang ini kan DBL lagi hype hype banget ya, Bu, ya pasti kan?
Pasien ODGJ tingkat menengah yang dibiarkan beraktivitas.
Ada pula yang kebal terhadap benda-benda tajam seperti golok dan jarum, sekalipun terkena lidah.
Baru masuk aja nih, aroma sedap kari sudah menyambut saya.
Di Indonesia ini sangat sensitif ya dari sisi baik permintaan maupun penawaran. Ya.
Soalnya kalau gue liat anak-anak Fever tuh dari Instagramnya Nikita semua tuh.
Kalau Juan kan udah umur sekarang dia di atas gue.
Kita akan kedepankan operasi teritorial.
yang banyak orang gak tau lah kalau yang banyak di ceritain mah ya kan
Huruf Y, huruf V, yang begini ya Mas ya.
Udah ngalamin track tertinggi sama track terendah nih.
Jadi saya tahu mereka.
Si sambal embeknya ini ada tekstur renyah-renyahnya.